Menimbang bahwa terhadap terdakwa yang dijatuhi pidana, maka berdasarkan ketentuan pasal 222 ayat 1 KUHAP haruslah dibebani untuk membayar biaya perkara yang besarnya akan disebutkan dalam amar putusan ini.
Tidak hanya harus mencari pelanggan, kadang masalah teknis juga muncul.
Biasanya ya nangis, sedih, kesal gitu biasanya.
Ya. Nah, kebetulan Bang Edi ini emang asli Sibuan.
Kan Indonesia juga cukup kompleks ya persoalannya.
Belum kenyang kalau belum makan nasi.
Merupakan gubernur Papua yang menjabat selama dua periode.
Sudah kering, dikemas tiap 5 kilo ya Pak ya?
Kanza Tamarindora, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.
Ini Steph ini kalau sudah begitu. Ya.
Atau kelancaran ritual catur brata penyepian yang berlangsung di Hari Raya Nyepi ini sendiri.
Jadi ketika kita melihat kritik, justru di situ jadi masukan yang sangat berarti untuk.
Artinya bukan hanya kepada Mycoplasma ini,
Ikan-ikan kecil seukuran jari kelingking ini ditaburkan di atas piring kecil bersama sambal.
Wilayah Gaza, tapi kemudian sekarang melebar ke Iran juga.
Mbok di salah satu zona di Borobudur.
Data Inggris mula-mula ada yang adenovirus, ada yang SARS-CoV-2 penyebab COVID-19, ada yang lain.
Itu tidak sebanding dengan apa yang diterima ketika berjualan.
Bisa jadi kematian warga, kebanjiran ataupun pencurian.
Bersama Rate Kartika, inilah Flash Week Podcast.
Jika kita membutuhkan uang dalam jumlah tertentu.
Dapat secara signifikan mengurangi risiko bertemu dengan ikan hiu.
Ya, kalau kayu jati macam ini kurang-kurang mau 35 tahun, 40 tahun, baru kita boleh tebang.
Kenapa? Karena kita akan tidur sama dia for the rest of our lives, hopefully ya kan.
Nah, mulai dari start dari jam 7 sampai jam 6 sore saya di balai kota.
Ia diminta ayahnya melanjutkan pendidikan di Hoger Burgerschool HBS, Surabaya.
Jadi apa yang terjadi dengan Iran ini oleh beberapa akademisi, oleh beberapa pengamat juga dilihat.
Tapi ya tetap itu tragedi sih.
Mas Arif? Untuk yang kotak itu biasanya untuk burung-burung umur 2 sampai 4 bulan. Nah, untuk yang bulat sendiri ini Pak, ini umur 4 sampai 6.
Proses bisa memakan waktu sampai 2 hari.
Sebelum dia ke Taiwan kayaknya.
Ataupun perjalanan dalam negeri maupun luar negeri.

Sebelumnya mantan pegulat ini juga menyabet aktor dengan bayaran tertinggi versi Forbes pada tahun 2016, 2019, dan 2020.
Kalau misalnya nggak pakai masker, gantengnya berkurang 20%.
Karena sangat membantu memudahkan Anda dalam memasak.
Leluasa dengan pola eksponensialnya.
Meninggalkan rumah ataupun.
Rencananya tujuannya kan itu.
Suplementasi, bukan sebagai solusi pengobatan. Roni Satria, Septiadi Pradana,
Kalau di Damkar, jadi untuk respon time kita terkait penanganan kebakaran itu kurang lebih minimalnya 15 menit, Pak.
Ini tuh pas banget sih buat kalian yang nggak terlalu suka pedas, tapi
Lalu kita propose plan of development kepada pemerintah setelah di approve.
Karena di sanalah tempat penghidupan mereka.
Aneka kuliner yang biasa hadir sebagai menu sarapan ini memakai kerupuk padang.
Setelah 3-4 tahun.
Dan mungkin selama ini tuh dikasih tahu, seks tuh tabu loh.
Untuk bisa membagi pengalaman dan pengetahuan saya ke murid-murid saya.
Dari tahun 2019 sampai sekarang kan berarti udah 3 tahun ya menjabat sebagai anggota Komisi 11.
Selalu mewujudkan harapan baru.
Satu kali gaji ya, ini berupa pokok dan juga tunjakan.
Nggak bisa setiap negara mempunyai yang sama.
Menyimpulkan bahwa HECS telah menjadi tidak adil.
There really shouldn't be euphemisms and metaphors and analogies.
Jadi di kesempatan kali ini.
Dan minimnya upaya pengurangan sampah dari sumbernya.
Mereka diwajibkan untuk memindai QR code sebelum masuk ke dalam gedung.
Kalau sekarang kan media sosial, termasuk di sekolah juga ada informasi soal itu.
Meminimalisir mobilisasi masyarakat di lapangan.
Nah, tetapi please Pak, tolong Pak Presiden.
Jadi itu yang paling penting sebenarnya ditanyain ke diri sendiri.
Selain biaya operasional untuk dukungan kepada pemerintah daerah.
Lu nggak bisa Nggak bisa sama sekali melihat dari sisi lain. Nggak mau dengerin juga.
Iya, waktu varian Delta itu pertengahan.
Happy New Year ya. Ini udah pertengahan Januari kali, Bang.
Dan selalu mengirim doa untuk leluhurnya itu.
Khususnya buat anak umur di bawah 12 tahun seharusnya nggak usah PCR sih ya.
Awal modal percobaan pembuatan sabun mengeluarkan biaya 2 hingga 5 juta rupiah.
Harga bawang putih dari Rp20.000 naik menjadi Rp25.000 per kilogram.
Jadi bagaimana membuat suatu kebijakan.
Seperti yang dialami Rian Silalahi.
Adapun yang sedang berdiet, mengalami obesitas, atau menderita penyakit seperti jantung koroner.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
Kita punya asumsi kayak gitu ya bahwa Punya asumsi.

Ya, itu menurut orang tua kita dulu.
SDM kita bisa tetap bekerja gitu.
Yang katanya pagi ini akan membuat hidangan dari kerang.
Yap, meski zaman sudah maju, ilmu kedokteran sudah canggih,
Beberapa vaksin Johnson Johnson dan juga AstraZeneca itu dibuatnya melalui rekayasa genetik dengan memanfaatkan adenovirus.
Angela, tentu saja.
Termasuk juga nanti ketika.
Surveillance ini terutama di tingkat puskesmas.
Dan tips ini berlaku juga buat kamu yang terlanjur.
Dan momentum Piala Asia ini harus dijaga.
Jadi bahwa koalisi pemerintahan hari ini yang sudah terkristalisasi empat partai itu.
Biasanya kuliner serba daging jadi primadona.
Misalnya jangan sampai ada dark number atau kasus-kasus yang tidak terungkap ini kemudian terkubur.
Alhamdulillah kami sebelum terjadinya perang ini.
Apalagi nanti ada pembangunan IKN, bangun infrastruktur gitu ya.
Yang menjadi penanda grendu sudah matang.
Dan kita lihat untuk emiten-emiten perbankan besar, empat perbankan besar, itu mereka memiliki likuiditas yang cukup besar.
Jadi kadang-kadang nomor dua juga pilihlah bank yang kita.
Dari 275 ribu penduduk Padang Lawas gitu ya. Padang Lawas.
Dan kemudian Ridwan Kamil juga bisa disebut sukses memimpin Jawa Barat.
Sementara itu, Wakil Gubernur Sumatera Utara Musa Rajekshah dengan kendaraan barunya Skoda Fabia.
Tak disangka, dalam waktu 7 bulan saja,
Selain brownies batik, dua bersaudara ini juga membuat roll cake batik dan kue lapis batik.
Dan pendapatan negaranya bocor terus keluar dalam bentuk penghindaran pajak.
Untuk melakukan pekerjaannya dari rumah, itu seharusnya bisa melakukan pekerjaan dari rumah.
Kandang sudah bersih, badan juga sudah bersih.
Sangat berkaitan bahwa setiap
Ya kan tahu saya ciri-cirinya makan babi itu.
Jadi kita deketinnya emang agak lama.
Setelah mencapai tekstur kulit yang diinginkan, segera masukkan kulit sapi ke air dingin. Didinginkan ya.
Namun dalam prosesnya upaya tersebut kembali terhenti.
Atau yang dikenal sebagai Higher Education Contribution Scheme.
Dan yang terakhir tentunya doa dari masyarakat juga.
Masalah-masalah rumah tangga misalnya cemburu dan misalnya kemarin pelaku sudah menyatakan karena korban ingin dinikahi.
Menjadi arah Iran, menjadi.
Dan kalau misalkan tidak ada airnya,
Sektor hiburan baik film, sinetron, dan bioskop.
Hujan turun dengan lebat.
Jadi ramai dan banyak sekali yang mengamini.
Manfaatin tanaman toga yang seperti jahe, kunyit, kita jadikan jamu serbuk.
Tapi menurut warga, warga mempercayai itu ikan dari mana asalnya?
Yang juga merupakan tim besar di kawasan Asia.
Setelah itu, proses membatik di atas pola tersebut menggunakan adonan.
Ataupun pakar hukum tata negara yang menilai.
Apakah ini diserahkan kepada lembaga yang sudah existing?
Tarif parkir warpat tak lebih dari Rp10.000 untuk mobil dan Rp2.000 untuk sepeda motor.
Insomnia disebabkan karena lelah atau banyak hal yang dipikirkan.
Dan ini akan menyebabkan inflasi yang masih akan bertahan.
Daging yang dibakar hanya ditaburi dengan garam dan disajikan bersama kuah gulai sehingga menonjolkan rasa manis dan gurih asli daging yang disate.
Di Trowulan, tidak lengkap rasanya jika tak mampir ke warung nasi wader Segaran.
Terima kasih Mas Ardi Putra Prasetya sudah bergabung.
Baru nanti kita lihat lagi di bulan November, Desember ya.
Direpotkan dengan kekalahan kita terkait dengan VAR.
Juga pelaksanaan evakuasi benar benar dilakukan.
Usahakan badan selalu membelakangi arah angin untuk menghindari jilatan api.

Tapi pemilik di sini menyebut bahwa mereka ini kulineran ini adalah kualitasnya premium.
Selamat datang pemirsa di segmen Sehari Menjadi.
Dari mobilitas dari manusia.
coba untuk mengurangkan berlari dan berisik
Apalagi sampai ada hentakan.
Mereka sudah menyampaikan ke kita, itu merupakan amanah untuk kita perjuangkan di DPR.
Kalau memang ada hal-hal yang perlu diklarifikasi.
Terdapat banyak pilihan yang disuguhkan di pasar ini.
Ditambah lagi karakter Sur ini bener-bener main leadnya cuma satu orang aja kan, Kak.
Praktek-praktek saya dengarkan para nelayan mungkin harus.
Ke kendaraan listrik itu memang butuh kayak support gitu ya, insentif atau apa.
Nah, sekarang saya berada di Jalan Raya Lenteng Agung.
Itu menteri-menterinya lebih baik mengundurkan diri.
Atau kita mau, aku appreciate deh kamu kemarin bantuin aku gini gini.
Mungkin Maria juga bisa menceritakan tentang hal ini dan juga kira kira pasal apa saja yang akan dikenakan kepada Rafael.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Jombang, Jawa Timur.
Tenang aja, pokoknya kita ganti gitu dia bilang.
Hanya karena mungkin salah satu pemicunya.
Karena saya tak mau kehabisan ceker tanpa tulang.
Mas Yudi Purnomo, mantan penyidik.
Dan ini dengan acara ini mudah-mudahan semuanya bisa berjalan dengan baik.
Cocok. Ya, by the way, gue juga dulu hampir mau kuliah di Taiwan, Cen.
Yaitu membuat ngumpulin startup startup.
Dan sering kali ajang Pilkada DKI Jakarta ini akan digunakan sebagai batu loncatan untuk pilpres ke depan.
Saya membaca konstruksi kasusnya ya.
Jadi selain diberikan modal, mereka juga diberikan kiat-kiat supaya usahanya bisa lebih sukses lagi.
Nah, artinya ini harus diluruskan itu bukan apa apa.
Wilam Nasution, Rizky Rahadian, Bandung, Jawa Barat.
dalam sekali melahirkan babi kutil bawean bisa menghasilkan tiga hingga empat anak
Bergabung pada Editorial View pekan ini.
Koalisi Pak Jokowi hari ini yang berbeda jalur itu kan tinggal PDIP dan Nasdem.
Dapat upah karena tadi bantuin Simbah.
Dilakukan oleh Rumah Sakit Umum Daerah RSUD Bandung Kiwari.
Tentu tidak semua konsumen khawatir dengan daging merah yang dijual di pasar.
Kalau misalkan perempuan tuh cenderung malu-malu atau takut dianggap aneh-aneh gitu kan.
Atau yang beli gitu dari mana?
Maka dari itu sebenarnya duit di asing itu mereka masih tetap ada.
Tulisan-tulisannya, karakter-karakternya itu harus dipelajarin juga.
Ketika tengah disibukkan dengan aktivitas menggoreng, tiba-tiba langit berubah menjadi gelap.
Dan setelah ritual catur brata penyepian, rencananya keesokan harinya umat Hindu akan menggelar tradisi ngembak genih-genih.
Kita bisa mengetahui kan bagaimana perasaan seorang anak yang dari keluarga tidak mampu.
Bahkan tak jarang, ikan tangkapan Nana tak laku terjual.
Siap Bang Budi, aku nando.
Nggak sebanding yang dituduh PKI.
Sebetulnya kata bapaknya ini masih yang tergolong muda, ini usia 3 bulan.
Mengaku berharap agar Presiden dapat memenuhi kebutuhan lapangan kerja.
Benar ya, sebagian teman saya tuh ada yang mengaku seperti itu.
Mereka juga misalnya gengsi, mereka juga status sosial, mereka memang butuh fungsional gitu.
Tetap harus menggunakan masker, kemudian mencuci tangan.
Dan helikopter untuk pengawasan dari udara. Program pendanaan hiu yang dilakukan oleh pemerintah New South Wales diperkirakan merupakan program yang terbesar di negara ini dan dunia.
Lebih murah lagi bila membeli jadi langsung di pasaran.
Mensosialisasikan terkait dengan QRIS atau Quick Response Indonesia Standar.
Komunikasi seperti ini akan terus dilanjutkan.
Itu anak-anak itu emang seleranya sama, preferensinya sama.
Sisanya di kelas, tempat rame-rame kita ngobrol, ngumpul-ngumpul. Oh,
Rangkaian dari kompor gas ataupun dari listrik segala itu supaya dimatikan.
Jadi misalnya sekarang trennya apa?
Karena saya takut, saya nabrak perutnya babinya kena.
Adalah evidence dari korban itu.
Tidak pakai paku, hanya pakai pasak atau pakai tali ya.
Selama tidur panjang, Eca bisa makan dan minum.
Usia yang biasa disebut bajang atau bujang, sehingga gapura yang didedikasikan untuk Jayanegara ini.
Ini masyarakat di Anambas tuh mengalami ini.
Untuk mengerti sebetulnya apa sih yang dicari.
Nah, kalau melihat polanya, apakah EG2 atau EG5 ini lebih cepat menular?
Lut, kalau diskusiin ini sama pacar gitu ya.
Besaran keuntungan yang didapat dari bisnis barbershop Asgar memang menarik.
KCI memprediksi melayani 1 juta lebih penumpang per hari.
Hidup berdampingan selaras dengan alam semesta.
Yang seharusnya. Iya, Itu salah satu film.
Misalnya kayak bisa mengurangi stres gitu-gitu.
Terutama pada waktu kita menghadapi laju penularan yang sangat tinggi.
Dia misalnya sama keluarga bisa menikmati terlebih dahulu.
Orang-orang untuk beralih ke kendaraan listrik ini belum ada faktor pendorongnya, cuma insentif.
Oh Pak, ini biasa kalau gubernur didampingi sama wakil gubernur.
Kemudian ih udah deket-deket mau nikah baru tahu nih ternyata ada perbedaan-perbedaan.
Mereka tuh ada waktu untuk pacaran.
Jadi ya hal seperti ini kan yang menurut saya sebagai generasi muda kita harus belajar ya.
seorang bangsawan Majapahit yang memeluk Islam di awal tahun 1500.
Tapi kenapa kemudian ini disampaikan secara menjadi concern tertentu oleh mereka?
Nah, ini sebenarnya tadi bapaknya ngizinin saya untuk nyoba meloloh burung, tapi memang ini harus dilakukan oleh profesional karena mengingat tadi ya.
Kerupuk dengan warna merah muda dan bertekstur renyah ini juga cocok nih dipadukan dengan soto Padang.
Tiap pagi lihat dia lagi. tidur, Sebenarnya kan.
Jadi akhirnya mulai ngumpulin kontak.
Kemudian, seraya memanjatkan doa.
Bahkan celana dengan jenis yang beragam.
Kemudian apabila kita sedang sakit itu, untuk kita tetap tinggal dulu ya di rumah untuk mengisolasi diri.
Ya, kita bagi PKS itu bukan masalah baliho.
Namun, bakmi yang berbahan dasar mie dan telur lebih mudah menyerap bumbu dibandingkan kue tiaw.
Anda melihat bahwa dukungan ini mengalir karena
Penambahan kasus COVID-19 di Kota Bandung tersebar hampir di seluruh kecamatan.
Udahlah diselesaikan kekeluargaan aja gitu.
Untuk pasangannya ketika nanti mau sexually active.
Misalnya pria Maroko mengenakan jelabah, sejenis gamis dengan lengan cenderung lebar dan leher terbuka agar ada ruang untuk bernapas di cuaca yang terik.
Sekarang bisa diberikan untuk semua kalangan atau masyarakat umum?
Kita akan mendoakan leluhur kita.
Akhirnya tidak mau ikut campur, tidak mau mengintervensi begitu.
Yang sakit aja yang pakai ini apa, masker.
Oleh empat sepeda motor listrik.
Ini sama seperti varian-varian atau subvarian Omikron lainnya, karena EG2 atau EG5 ini masih termasuk subvarian daripada Omikron ya.
Saya pribadi, kayaknya kita harus punya plan.
Bukan saya langsung, tapi ada kemitraan sama saya ekspor sampai ke Timur Tengah, ke Arab Saudi pasnya itu.
Menurut analisa saya sih tidak benar, karena kalau dites kita ini kan herd immunity-nya dunia ini sudah banyak banget.
Ini sudah lihat ya gimana cincau itu bisa dibikin dan diolah jadi berbagai hal.
Karena ini melibatkan satu sosok pemuka agama gitu kan.
Masih banyak negara Afrika yang waktu per tahun lalu pun.
Dan bisa mengikuti orang-orang yang bisa bekerja di Jakarta yang seharusnya mereka bisa bekerja dari rumah.
Atau oh, ternyata dari pembicaraan kita kelihatan.
Pertumbuhan ekonomi akan bisa di-drive.
Segmen ini, Pak, sudah kita lakukan sungai ini dengan cara.
Ada kasus tabung tanah, ada kasus Yusuf Mansur dengan para pegawainya juga.
Tapi paling tidak ya paling buruk ya di 4 tahun selanjutnya.
Pak Jarod, terakhir Pak Anies.
sejarah yang cukup baik untuk sejarah yang lama
Besar, panjang seperti beduk gitu.
Oke, Bapak boleh atur apinya.
Bahkan di hari Minggu itu kerja datang lebih pagi.
Belum lagi termasuk biaya operasional pemadaman, biaya makan para petugas, dan lain-lainnya.
Dalam sehari nasi bungkus kekinian ini terjual hingga 100 porsi.
Ya, kita kan melakukan sosialisasi.
Setiap detail teknologi dan fitur bus.
Kadang-kadang muncul, kadang-kadang enggak, walaupun nggak tahu ya itu siapa yang mengadmin gitu ya.
Bukan berarti itu nanti tanpa konflik gitu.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
Food chain. They help control populations of prey species.
Yang pertama, kita akan menuju Jalan Muhammad Husni Tamrin, Manahan.
Untuk memenangkan pertarungan di Pilgub 2024.
Ya, informasi kita dapatkan bahwa pelayanan pemenuhan kebutuhan dasar terhadap mereka.
Ya, olahraga rutin yang dilakukan membuat usia biologis mereka lebih mudah dari usia kronologis.
Balik lagi tadi ke infrastruktur yang kayak Sunderland tadi.
Ini yang akan membawa situasi pandemi ini akan berangsur pulih.
Tapi di satu sisi juga menyuruh mengejar pelakunya.
Itu pendataannya juga bingung gitu kan.
Nantinya pekerja sosial itu akan menyeleksi mereka.
Sementara warga menolak solusi perluasan lahan.
Selain jipang yang dibuat dari beras, ada juga varian jipang yang dibuat dari jagung.
Oke, baik. Pak Jarwansyah, ini memang tadi Anda katakan bahwa aktivitas Gunung Ruang cukup mengganggu.
Lalu juga ada di depan kampus Budi Luhur Ciledug Raya.
Ya waktunya dari pagi sampai sore, kadang jam 6.
Terima kasih Pak Muhammad Syahril, jurubicara Kemenkes Republik Indonesia.
Apakah ini strateginya bisa dibilang sama atau berbeda dengan yang 2018?
Kita lihat ya, bahkan TNI, Polri, pemerintah daerah, pemerintah pusat.
Nah, kalau yang satu ini ada warung makan prasmanan yang punya satu menu khas.
Nah, sampai hari ini juga nggak pernah cuti juga.
Namun mengambil resiko karena seperti yang dibilang tadi diwajibkan untuk tetap bekerja dari kantor.
Jadi saya kira toko buku ini hanya pembentukan community melalui toko buku sebagai hub itu lebih banyak kepada interest gitu.
Pelatihnya suka kayak lebih suka kardio gitu kan.
Mengulang kejayaan kita pada 58 tahun silam.
Setiap hari ia mampu menjual 100 porsi bubur Madura.
Mereka menggunakan cara-cara yang terus berkembang.
Kalau ini kan deh pas di lidah.
Dan ntar pinggang kena malam-malam pegel.
Pada akhirnya kita pengen tahu preferensi dari partner kita seperti apa. Betul.
Tapi tadi pas deklarasi nggak ada nih, belum ada nih hilal takdir jodoh pasangan.
Bagi PKB, kehadiran Partai Golkar dan PAN ini akan mempercepat keputusan atau pengambilan keputusan siapa capres dan siapa cawapresnya.
Insomnia adalah suatu kondisi di mana
Cita rasa yang unik ternyata menjadi daya tarik tersendiri bagi pelanggannya.
Diakui menyenangkan oleh para anggota DPLBM Indah Lestari.
Ini kan berbagai survei tuh mencatat bahwa 60% nanti era baru dari pemilu adalah pemilihnya adalah masyarakat muda.
Kita main musik di rumah gitu, hal-hal seperti itu.
Kintamani berharap pemerintah Provinsi Bali tidak benar-benar menutup akses wisata pendakian gunung.
Kalau misalnya 8% itu.
Namun itu menurut saya bukan halangan yang tidak bisa di apa namanya, di overcome ya, diatasi.
Menyatakan rute pemberangkatan jenazah Eril akan dimulai dari Gedung Pakuan.
Padahal itu untuk pasangannya itu bisa memuaskan dia.
Orang-orang. Itu dari mana aja? Kebanyakan dari luar.
Ya, ini pagi-pagi jam 7 udah di sini.
Seperti iklan milkshake yang diluncurkan oleh Commonwealth dalam tahun
dan pada saat mereka sadar itu biasanya sudah terlambat lima tahun tujuh tahun sepuluh tahun
Satu, ada unsur investasi di situ.
Ini yang harus kita pastikan tidak jatuh ke misalnya pihak yang mengasuh tidak siap gitu ya.
Kita masih dapat melanjutkan healing dengan melihat sejumlah lokomotif tua.
Jadi kita sudah menyebarkan surat edaran kepada pintu-pintu masuk, terutama kesehatan pelabuhan.
Meski begitu, di sinilah jejak syiar Sunan Ampel berawal.
Cukup mau belajar hal baru.
Saya aja Mas kalau misalnya ke mall bersama keluarga gitu kan.
Seperti yang akan saya lakukan saat ini, saya akan mencoba mudik dengan menggunakan bus dari
Kenapa harus dari jauh, Pak?
Ya tentu nanti para elit yang membicarakan itu.
Dimengerti kan Bapak, jarang dipahami.
Selain sudah membangun 8 tempat penampungan bagi kucing jalanan,
Pengunjung bisa makan puas tanpa was was.
Sebenarnya nggak cuma gas gas air mata doang, kayak bawa pentungan tuh.
Nah, kalau sosmed, saya kebetulan ada di semuanya.
Jadi itu kan karang-karang diambil sarang ikan.
Jangan sampai pengeluaran tetap bocor.
Yang cuaca cerah di tempat banyak, kebanyakan tempat gitu.
Lalu sebenarnya langkah yang paling tepat seperti apa nih, Mbak?
Bukan karena masalah kita tidak optimis atau tidak ya.
Pokoknya seru banget ya. Selengkapnya di Morning Tips.
Dalam menyajikan aneka kuliner desa.
Cukup cepat begitu ketika serangan Iran ini terjadi.
Yes, karena aku mendapat kayak reassurance, kayak garansi.
Telah terjadi 30 kebakaran di Jakarta pada pekan pertama.
Selain coklat, susu juga dimodifikasi bercita rasa karamel, buah-buahan, bahkan umbi-umbian.
Kenapa? Ini yang jadi tantangan kita.
Nah, ini adalah sikap-sikap introvert yang kurang mendukung sebenarnya.
Untuk yang mau menanam sorghum di lahan kering, sorghum tetap bisa tumbuh optimal kok.
Memastikan bahwa semua anak-anak muda itu bisa mempunyai kapasitas.
Sate campur itu ada sate buntel sama sate biasa.
Buku-buku yang nggak bisa atau kadang nggak ditemukan di toko buku online.
Namun bila dijual ke sekitar wilayah Jabodetabek, kerupuk akan dipotong kotak-kotak.
Orang dilarang membunuh satwa di dalamnya, baik satwa yang dilindungi maupun tidak dilindungi.
Dalam petunjuk yang diberikan, definisi konsep disederhanakan, juga bagi bisnis dan organisasi diharapkan ikut serta dalam memerangi kekerasan seksual ini.
Yakni dari Rp40.000 menjadi Rp45 dan Rp50.000 per kilogram.
Tiket masuk yang bisa dibeli secara offline dibanderol
Setelah 30 menit,
Triburoto Purnawanto, Surabaya, Jawa Timur.
Buatnya. Tapi sebelum kita membuat kerupuk rambak, yuk kita rawat dulu sapi-sapinya.
Pada saat kita kalah dari Uzbekistan.
Untuk harganya berkisar antara Rp40.000 hingga Rp50.000.
Dan akhirnya dengan bantuan pelatihan menanam dari kecamatan.
Mereka supaya mendapatkan keberkahan nanti saat digunakan pada saat Perang Topat.
Tapi gejalanya keparahannya lebih parah.
Salah satu permainan yang kami.
Saya juga sempat sebelumnya berbincang dengan Pukat UGM.
Tapi begitu dia masuk ke pneumonia dan yang kasus di Tiongkok ini kan mikoplasma, bakteri ya.
Bom, karang hancur, otomatis mati.
Subvarian subvarian lagi yang lain gitu buat.
Sebenarnya sempat kita juga beritain sih, Bang.
Yang pastinya bangga banget dan aku seneng banget sih, Kak.
Teman-teman yang tinggal di Anambas, di pulau-pulau terpencil.
Jadi pertumbuhan ekonomi itu tidak serta-merta merefleksikan bahwa
Nah, di sisi yang lain investasinya kalah.
Mandiri itu 4 bank milik negara menjadi penyalur KUR, mereka melakukan program pendampingan.
Dan sempat normal selama satu tahun.
Buat dibeasiswain ke Taiwan gitu.
Kami sudah menyampaikan data, memang 71 orang ya.
Udah sampai, lagi nunggu sekalian makan siang.
Menetapkan 10 hektare zona inti konservasi laut di perairan Pulau Tidung Besar.
Jadi sewaktu-waktu mereka hasil asesmen dari pekerja sosial dikatakan mereka tidak bisa membayar biaya kontrakan.
Ya normal, ada pembelian.
Dan di sini disediakan juga yang box.
Walau tidak berbisa, lilitan ular berukuran besar tergolong dalam kategori mematikan.
Nasi berisi lauk pauk yang disajikan dalam satu bungkusan ini.
Maupun bihun. Karena kalau mie goreng itu dia kan memang sudah kenyal dengan sifat dari telurnya ya.
Bahkan PPATK menyatakan ada mutasi rekening.
Ada cerita dari Nusa Tenggara Barat.
Kepala Dinas Pariwisata itu kan di zamannya Anies ya? Oh, iya, Jarot,
Artinya yang lulusan D3 kayak Mbak Sarah gitu, S1 gitu ya.
Pihak kampus, ke pihak Kementerian Kemendikbudristek, kemudian Kementerian Tenaga Kerja, begitu.
Sehingga rasanya tidak perengus dan juga rasa dagingnya tidak alot.

Well, sekarang mudah banget kalau mau cari informasi.
Nah, di sini kita mau mengatakan oke, mau bikin namanya The Bionic Company misalnya.
Maksud pihak berperkara? Yang berperkara dalam hal ini adalah
Betul. Tapi untungnya kapten kapal kita sudah sangat jeli.
Individu perempuan yang telah memberikan dampak positif pada pertumbuhan dan juga ekonomi.
Sorghum itu nggak hanya dimasak yang menyerupai cara masak nasi.
Selama rasa kantuk yang terus-menerus ini.
Ada pula yang menyebut demam hingga 40 derajat dan kejang bisa merusak otak. Benarkah?
Di Balai Kota, jadi memang full ya Pak ya, membagi waktu antara Presiden dan juga Jakarta.
Nah, karena mati, karangnya itu ikutan mati dan berwarna putih jadinya.
Di tempat ini ada puluhan industri rumahan yang membuat aneka kerupuk.
Suara ledakan mirip mercon besar bersahutan saat memasuki rumah produksi Jipang.

Jadi kalau UMKM kita kan memang sekarang masih jadi tumpuan ekonomi kita kan.
Nah, ini yang kalau dibiarkan.
Kok mereka tahu ada seperti itu nggak melapor?
Hopefully anak ini juga akan lebih kritis terkait informasi yang mereka terima itu seperti apa.
Bagi para pemainnya, presean menjadi permainan yang menyenangkan.
Kadang-kadang 4 ke 6 jam di pantai.
Syukur-syukur makin banyak lagi masyarakat.
Rotinya itu dimasukkan ke botol air mineral.
Jadi punya komitmen lah untuk bayar walaupun hanya 10.

Gimana nih dari birokrasi, dari Jakarta Pusat terus ke Padang Lawas, daerah yang sebetulnya juga Rani tadi sebenarnya sempat nanya.
Bagi wanita yang sedang menstruasi, orang yang bepergian atau musafir.
Masjid Nurul Hikmah dan Gereja Injil Tanah Jawa Tempur menjadi bukti.
Idul Adha, kata mantan dosen budaya Madura di Universitas Airlangga ini memiliki makna yang tak kalah dalam dari Idul Fitri.
Jangan lupa nanti ditambah dengan sayurannya.
Terima kasih koresponden CNN Indonesia Edo Ekariski melaporkan dari Jakarta.
Nah, kalau misalnya pemirsa suka yang garing-garing gitu ya.
Supporter lah. Kalau di Indonesia sendiri.
Karena itu kayak kita tukar pikiran kayak.
Biasanya lupa yang seperti apa ya yang sering dialami usia produktif?
Apakah ada tren peningkatan juga di sini?
Kita akan tunggu hasilnya, Pak, ya. Ya.
Saat ini, Bus Pink hanya beroperasi di satu rute, yakni Pasar Baru, Kalideres.
Kita tumbuh di perkembangan zaman yang teknologinya pesat banget.
Saya 3 hari yang lalu, Pak Deputi, mengunjungi anak yang di
Pasti pemimpin pemimpin tertinggi nih.
Seluruh bagian masjid mulai dari dinding, tiang hingga plafon terbuat dari bahan kayu.
Jadi yang diperbolehkan untuk melintas hanya tenaga kesehatan saja.
Ditata dulu lah, bukan langsung dicecer saat itu juga.
Tapi untuk saat ini tidak terlalu signifikan meningkat.
Hanya sementara ya kan.
Rusun ini bukan rusun biasa, rusun ini merupakan rusun khusus lansia yang berada di Cibubur.
Untuk mencegah NMB bepergian ke luar negeri.
Di dismisal oleh PT UN.
Literasi kan berarti pemahaman akan produk-produk yang mereka beli itu kan.
Dia udah mulai kehabisan napas, langsung pada nyari.
Pasti animo anak-anak muda untuk berkomentar dan memberikan masukan itu sangat tinggi.
Kamu punya dua ibu masing-masing yang sangat sayang sama kamu dan pernah mengasuh kamu gitu ya dengan sepenuh hati mereka.
Dan yang di belakang dikhususkan untuk orang yang beragama Muslim.
Baru kemudian saus teriyakinya kita letakkan dalam piring.
Seperti perundungan dan diskriminasi.
Untuk membeli aneka sayuran dengan harga grosir. Termasuk salah seorang perempuan pedagang di
Pokoknya kita kendalikan saja. Dalam misalnya 3 bulan kita kendalikan.
Tim Liputan CNN Indonesia.

Itu juga mungkin harus disiapkan.
Akhirnya datang juga nih wader.
Sentra pembuatan kerupuk rambak di Jawa Timur berada di Kecamatan Bangsal, Kabupaten Mojokerto.
Banyak juga dari teman sekarang semua masyarakat menginginkan.
Jadi ketika kita menyampaikan menggunakan data dan bisa ditemukan solusinya bersama gitu.
Perlahan, meski di tengah dinginnya hari.
Adalah episode baru dari podcast Dapur Katadata. Nah, di episode ini kita akan ngobrol perhelatan konferensi tingkat tinggi G20 alias KTT G20 di Nusa Dua, Bali. Apa sih yang menarik dari G20?
Talinya harus dililit dengan rapat ya.
Nah, itu artinya produk-produk tersebut berada dalam satu cloud kitchen.
Akuilah bahwa Anda sedang tidak baik-baik saja.
Motivasi sebenarnya sih karena memang suami kan suka jalan ya, traveling gitu kan.
Tidak tahu ilmunya, tidak tahu bagaimana akan terjadi ketika ditangkap kepalanya.
Sepanjang Desember 2021 hingga Agustus 2022.
Bu Nadia, kalau di negara tetangga Malaysia, Singapura mencatatkan kenaikan kasus dengan dominasi ada varian Eris, EG5 dan juga EG.
Jadi ya 2 atau 3, karena memang porsinya kecil nasi bungkusnya.
Menjadi pihak dalam urusan.
Terima kasih, Lady. Malam.
Juga kerap kali mencemari pantai dan laut.
Tetapi kita masih memiliki apa ya?
Serta adanya safe deposit box yang kemudian sudah ditemukan oleh KPK.
Memang dalam sebuah regulasi itu.
Juga harus membawa nama Indonesia pada perwakilan-perwakilan dari kepala negara yang tergabung dalam KTT G20.
Mereka bekerja juga dengan.
Menarik dan tampak cantik. Itulah kesan pertama yang terlihat dari kue brownies bermotif batik ini.
Namun beberapa atau sebagian umat Hindu ada yang memutuskan memang hadir ke pura, khususnya di Pura Aditya Jaya Jakarta Timur ini.
Supermarket yang tidak jauh dari rumah sakit.
Sekarang mungkin sudah jarang ditemukan.
Untuk yang 8 jam itu mulai dari 300.000 sampai 400.000.
Karena ada satu prinsip yang harus kita jaga adalah bahwa menjaga kerahasiaan data juga jadi pertimbangan.
Akibat cemburu, korban akan bertunangan dengan pria lain.

Jadi ini kalau dililit panjangnya harus sampai seberapa, Pak?
Seperti halnya COVID, tapi adalah penyakit yang sebelumnya ada dan meningkat.
Membaca skenario terbaiknya lah.
Saya tidak bisa nyalahin mereka.
Nah, jadi ya bisnis namanya juga bisnis.
Tapi sekali lagi memang kalau dalam hukum pasar itu kan.
Sehingga selama daging kurban dimasak dengan baik,
Tidak hanya bagi pemiliknya namun juga bagi para pekerjanya.
Kita tidak bisa parsial ketika kasus ini terjadi.
Dan selalu rukun, kita selalu kompak. Karena udah seperti keluarga, Mas.
Dari sebelum kita bergeser ke yang sesudah.
Ciri-ciri mozzarella yang sudah matang adalah bisa ditarik hingga panjang seperti ini.
Penyidiknya nggak datang dia.
Atau saya bilang tuh jangan bilang Atolu namanya.
Dan siram dengan kuah kecap pedas manis.
Gitu ya. Jadi karena Rentique itu kan aplikasi rental dan juga resale.
Ini saya harus memegang tepung dengan yang air panas mendidih.
Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh memberi kode soal keinginannya untuk menemui Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Rumahnya di Sumbawa, Nusa Tenggara Barat yang dekat dengan pantai membuat olahraga air menjadi hiburannya sehari-hari.
Masih akan diukur nominasi apa yang akan diberikan kepada seseorang yang menerima namanya Badge Watch.
Jangka kematian itu menunjukkan bahwa.
Nah, baru kita senang kita lihat dah itu.
Seru banget, ini udah nyampe tuh dari hari Jumat yang lalu gitu kan.
Kita akan terhindar dari penularan ISPA maupun pneumonia yang dikhawatirkan oleh masyarakat.
Jombang, Gresik, Surabaya. Beberapa di antaranya bahkan juga didatangkan dari Jawa Tengah.
Warteg Irfan Jaya yang berada di Jalan Bendungan Walakar ini.
Pagi-pagi sekali, kandang Salma dibersihkan dari sisa-sisa makanan dan juga kotoran.
Menurut Mbak Putri, Indonesia siap nggak sih menghadapi krisis, Mbak?
Yang dikeluarkan oleh Kementerian Koordinator Kemaritiman dan Investasi.
Jadi kita semua yang pikir gitu kan.
Sama si kerupuk yang rasanya itu asinnya dikit banget, tapi dia karena ada kayak berongga gitu.
Nah, ini yang saya rasa harus menjadi concern bersama, terutama dari Kementerian Komunikasi dan Informatika.
Lalu untuk fasilitas umum maupun tempat wisata.
Sekali lagi masih dalam perencanaan.
COVID, ada yang dikaitkan.
Makanya komunikasi itu penting banget untuk sebuah hubungan.
Untuk melindungi ekosistem laut.
Sehingga dalam perencanaan batik yang akan dibawa ke KTT G20 itu ada beberapa motif memang yang saya siapkan.
19. 250 sampai 300 itu kalau di situasinya menjadi darurat gitu.
Nah, sekarang ini kita baru tiba nih di Desa Telaga. Betul-betul kita gila melihat gimana sih kalau mereka yang tinggal di bukan di kota nih.
Keluarga. Untuk wahana yang paling favorit menurut Mbak apa?
Sebenarnya mimpi banget nggak sih untuk menuju net zero gitu?
Robot tersebut dapat menyambut tamu.
Kesannya terkesan kasusnya menurun.
Kemudian kita gulung telurnya dengan si nasi ini sampai menjadi bola-bola.
Di antaranya adalah PPATK juga sudah memblokir 40 rekening milik Rafael.
Sementara di sisi lain masyarakat sudah lebih bebas dari yang seperti yang kita lihat.
Untuk membentuk daerah perlindungan laut berbasis masyarakat.
Ada yang tertarik untuk menyantap cincau hitam sebagai sajian berbuka Anda?
Masyarakat tidak perlu membayar.
Makam satu di antara Wali Songo ini memang selalu ramai dikunjungi wisatawan atau peziarah.
Nantinya kandungan lemak, protein hingga kadar air akan terpantau.
Kemudian gimana mereka harus aware.
Tetapi yang jelas tentu dalam keterangannya kemarin KPK menyatakan.
Ini tuh kayak ngeresep ke dalam kerupuknya gitu loh.
Supaya tidak terjadi kecelakaan.
Jadi ada setengahnya yang beli produk keuangan, tapi mereka tidak paham itu apa yang mereka beli gitu.
Can really lead to misinterpretation and indeed exacerbate sexual violence.
Sebelumnya saya juga mengalami perang pada waktu.
Jadi nanti kita bisa langsung lihat di depan.
DPL yang ada di Pulau Tidung yang selama ini.
Pas main bareng Agassi di Kabupaten Tangerang gimana tuh rasanya?
Apa kemudian jangan-jangan konflik utamanya yang kemudian bisa membuat itu?
12%. The rest 88% ya itu mereka masih kurang tamat SD.
Menanggapi polemik ini, Menteri BUMN Erick Thohir turut buka suara.
Dan belum pernah dibatalkan oleh pengadilan atau dicabut haknya.
Karena harus dipensiunkan dengan mengimpor KRL bekas dari Jepang.
Penyakit neurologi seperti sindrom kaki gelisah, serta penyakit lain seperti asma.
Kuliner legendaris yang selanjutnya saya coba adalah nasi uduk Gondangdia.
Ini kan baru kita bilang dari pandemi jadi endemi.
Adapun laju reproduksi babi cukup tinggi.
Ini yang sudah 2 minggu.
Gajinya pun rendah begitu karena statusnya magang.
Jadi ada mungkin beberapa menit mereka untuk menunggu hujan batu itu biar lebih reda lah, tidak batu-batu yang gede lagi yang jatuh.
Jadi ada kemungkinan juga untuk cloud kitchen ini tetap bertahan di uptrend.

Kayak enak nih ya kalau misalnya di tengahnya kita kasih pisang lagi.
Yang sering sih lupa bawa dompet sih.
Selain itu sanksi tidak hanya berupa denda saja tapi juga ada sanksi teguran tertulis.
Kita yang mencermati, apalagi yang tinggal di Jakarta, paham betul ya apa yang disampaikan oleh
KTA PSI banyak yang ledek.
Kalau tidak, domino ini akan ambruk semua.
Berpartisipasi dalam pemerintahan, termasuk dalam hal ini adalah.
Saya diajak petugas damkar mempelajari hal dasar yang harus dimiliki oleh petugas damkar.
Tentunya menabung memiliki resiko yang kecil.
Nah, kita sekarang lihat nih siapa yang konfes.
Mbak Naya tadi sudah memperhatikan seharian saya ngapain aja, itu dibiayainnya pakai dana reses.
Jadi artinya memang gue nggak tahu ke mana Yusuf Mansur sekarang.
Air yang berubah kehitaman dan aroma yang menyengat menjadi penanda proses pengambilan meromi berjalan optimal.
Jadi ini kalau dikurangi, gimana dong Mbak nasib anak-anak kita generasi yang akan
Terus nanti kalau habis lewatin jembatan.
Jadi tidak mungkin ya cawapresnya ini selain Gus Imin?
Tetapi kalau dia tidak dituntaskan kasusnya.
Adonan harus terus diaduk selama proses pemasakan untuk mencegah tepung mengalami penggumpalan.
Pihak rumah sakit telah menyiapkan 250 sampai 300 ruang isolasi.
Tapi kayak aku inget-inget aja, reminder di diri sendiri gitu.
Untuk 10 tahun ke depan bolehlah.
Sementara untuk mengantisipasinya, penderita perlu melatih sleep hygiene atau kebiasaan tidur yang baik.
Hukum biologi itu untuk mencegah.
Jika Anda bertemu hiu saat berada di air.
Terus ada yang ngomong.
Kejunya ini nggak terlalu yang berlebihan sampai kayak cheddar punya.
Secara terbuka tentang hal ini.
Walaupun untuk 5 tahun ke depan ya masih make sense ya.
Walaupun waktu itu di encourage-nya dari rumah.
Menurut warga sini, konon untuk bisa nyetak seperti ini butuh belajar 1 bulan.
Yang perhubungannya, yang mesin pompa kan.
Seperti Anda bilang tadi, sudah dilengkapi dengan senjata bahkan dan juga kendaraan taktis.
Untuk saat sekarang ini kami sudah siap.
Ini pemandangan asri dengan udara yang sejuk selalu menjadi kenangan ketika berkunjung ke Gunung Bromo.
Semoga kami baik-baik aja di sini.
Selama kita sadar batasan diri dan bijak memilih lingkungan sosial.

Ataupun kita melakukan akses pada perangkat.
Jadi tidak bisa digeneralkan untuk semua satwa pertolongan pertamanya.
Kehadiran aneka bumbu giling atau bumbu jadi.
Sayur ikan segar bumbu dapur.
Dan juga Deputi Perlindungan Khusus Anak Kementerian Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak Nahar.
Jadi kalau misalnya nominalnya sebesar UMR,
Karena 23 tahun kan kalah derby.
Nasi bungkus kerap menjadi solusi untuk mengatasi perut kosong.
Nah, itu saya berangkat dari situ.
Bahwa kita harus lolos Olimpiade Paris 2024.
Bisa dipertanggungjawabkan dan memang seluruh dana reses, kunjungan ke daerah pemilihan.
Padahal sebetulnya tidak seperti itu.
Kompetisi pra-event untuk menyambut kompetisi paralayang paragliding akurasi series berlangsung selama 2 hari.
Ketentuan undang-undang yang mereka baca.
Antara masih transisi di presiden juga masih mengurusi.
Roda 4 berbaris satu persatu untuk masuk ke dalam kapal feri.
Sambal kurma ini cocok untuk menjadi pendamping lauk pauk di rumah.
Apakah mereka kemudian cukup rasional atau tidak dalam memandang kasus Israel Palestina.
Kereta bekas yang dibutuhkan untuk mempertahankan pelayanan perjalanan.
Semuanya tuh ada optionnya gitu, opsinya.
Apalagi apartemen di Essen Dharmawangsa, Mas.
Twitter. Jadi Mbak Naya mau pilih yang mana, kita ada di situ.
Jadi nanti ketika kita tidak kolab, nanti kerbaunya bakal lepas gitu.
Kemudian adu penalti. Kalau adu penalti.
Tidak bisa melindungi data kita.
Nah, ini menjadi simbol persaudaraan.
Bergabung Siti Nadia Tarmizi, Kepala Biro Komunikasi dan Pelayanan Publik Kementerian Kesehatan RI.
Jadi orang banyak yang nimbun barang, nyetok barang gitu kan.
Jadi masing-masing harus punya saling keterkaitan gitu.
Dan itu kita ngecek beberapa terumbu karang, aduh bagus banget.
Dana Moneter Internasional atau IMF mencatat Indonesia masuk dalam kelompok 10 negara dengan ekonomi atau produk domestik bruto terbesar di dunia.
Kondisi tubuh menjadi tidak fit dan mudah terpapar virus, misalnya yang menyebabkan flu.
Dan itu sama sekali nggak pernah pulang ke Indonesia.
Yang ini juga sebenarnya perbedaan-perbedaan mungkin ada.
Baik, ini sebenarnya kita juga pantau di lapangan.
Jadi sumur eksplorasi pertama sudah berhasil.
Dari segi keamanan, berdasarkan penilaian Indeks Potensi Kerawanan Pemilu atau IPKP Polri periode ketiga.
Mungkin akan berpengaruh pada elektabilitas dan lain-lain.
Pilkada di mana pun sama, bukan hanya di DKI.
Hanya ada sate bakar, tongseng, dan gulai.
Ketua Umum Perhimpunan Peternak Sapi dan Kerbau.
Jadi walaupun di Simpang Lampiri atau di titik-titik mana pun yang dijaga ketat dengan dipersenjatai.
2 tahun mereka kemudian akan mendapatkan pelatihan-pelatihan untuk berwirausaha.
Oh, kenapa kok suka di sini?
Hai semuanya, sorry, sorry.
Suka sekali dengan bau amisnya seperti itu.
Apakah diskusinya soal topik pencalonan presiden atau tidak, saya tidak mengerti ya.
Full time. And so they're at university for longer to begin with.
Jadi dalam satu bulan saja omset minimal sebesar 100 juta rupiah.
Jadi vitamin A di daya tahan tubuh itu berperan di setiap lini juga.
Sudah dibuka pendaftaran calon.
Dan banyak sekali permasalahannya yang saya yakin perlu data yang real sekali dari BPS.
Yang juga di sebelahnya.
Dalam sehari konsumsi minyak bagi orang dewasa yang disarankan maksimal 4 sendok teh.
Namun inflasi pangan di bulan Januari 2023 meningkat menjadi 5,71% year on year.
Hanya 8% yang usianya milenial.
Nah, itu setiap hari ada aja tuh kabar-kabar orang meninggal.
Jadi beda usia, beda juga gitu materi yang diberikannya sebenarnya seperti apa.
Terima kasih Pak Diki Budiman, epidemiolog dari Griffith University.
Terus ada juga susu cair segar. Ini saya pakainya susu cairnya 500 ml ya.
Tapi sebelum-sebelumnya mungkin Anda melihat.
Melalui YouTube channel Katadata Indonesia.
Yang berada di Desa Temon, Kecamatan Trowulan, Kabupaten Mojokerto.
Trump kena, Bolsonaro pun juga kena gitu.
Beberapa hari terakhir, jagat politik diramaikan dengan mimpi yang disampaikan oleh Presiden ke-6 RI.
Di mana kita memberikan pelatihan kepemimpinan tentang kebijakan publik ekonomi untuk kader-kader Golkar dan orang-orang yang non Golkar yang usianya di bawah 40 tahun.
Jadi sebenarnya persiapan Golkar untuk 2024 ya itu.
Benget Hasiholan Maremare merupakan salah satu pendaki Gunung Marapi yang berhasil selamat saat erupsi terjadi.
Atap berupa gonjong dengan bahan terbuat dari ijuk.
Karena ini juga sudah proteinnya ada, karbohidratnya ada.
Ketika partai sudah mencalonkan orang.
Perikanan, dan sektor UMKM masyarakat yang hidup di daerah pesisir pantai.
Telur dadar sama tempe orek, terus kentang mustofa.
Kalau ini masih terjadi nggak di sini? Masih didapatkan nggak praktek-praktek itu?
Kita tahu selepas pandemi bahwa rujukan dari fasilitas kesehatan terkait dengan pemeriksaan lab, kemudian juga ketersediaan bed atau rumah sakit untuk isolasi agak mulai berkurang.
Ataupun Hari Raya Idul Fitri sesuai dengan perjanjian pada perjanjian kontrak kerja.
Yaitu alat produksinya yang seperti meriam kecil.
Itu akan buat semua makanan jadi enak.
Tian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Jakarta.
Ikan pari dan berbagai spesies hiu menghuni perairan ini sehingga perlu kewaspadaan.
Ya Pak, posko pengaduan di Balai Kota ini kembali dibuka nih Pak ya? Ya.

Bagaimana cara kita merecover APBN kita?
Tempat di sini bagus, terbangnya enak, tinggi kita.
Kalau memang masyarakat masih mempercayai kita, ya insya Allah pasti kita akan menunaikan lagi kewajiban sebagai wakil rakyat.
Nah itu deh Mbak, satu lagi yang mungkin lagi ramai juga ya.
Kalau papa suka bulu tangkis sih, lebih suka bulu tangkis papa.
Berikutnya kita bergeser gara-gara kebakaran.
Dengan mungkin supply-nya juga renewable energy.
Jadi kalau jalan ini babi akan terjebak.

Nah, sekarang udah ada nih alat-alatnya, ikut saya.
Tapi kita bagaimana masalah ini seluruh pihak.
Kira nih? Kita jual dan dibagikan ke warga. Bagikan keluarga kategorinya yang seperti apa, Bu? Untuk bisa gratis Kategorinya.
Dari orang-orang tersebut.
Sepertinya belum mendrive para pengguna kendaraan bermotor untuk beralih.
Jadi mungkin yang bisa kita support di sini adalah bagaimana meningkatkan kendaraan umum massal berbasis listrik.
Pada hari Minggu mengadakan doa ya, sembayangan semua kendaraannya.
Nah, jadi minyak atsiri ini merupakan senyawa metabolit sekunder yang dikeluarkan tanaman.
Berani itu bukan hanya berani cuan, tapi berani menghadapi kerugian atau floating loss.
Sebenarnya kalau bisa mengaca peristiwa jadinya mirip-mirip juga ya.
Biasanya di warung soto, di tahu masak gitu ya.
Iya, ombak lumayan tinggi.
Langsung ditaruh di Padang Lawas nih Bang.
Jadi kalau makanan ada elemen umami.
Kebutuhan hewan kurban Idul Adha tahun ini mencapai 47.000 ekor.
Dan apakah memang umumnya dilakukan sendiri atau ada dengan bantuan orang lain?
Kemarin ada penyesuaian harga BBM, perlindungan sosialnya langsung diberikan kepada pihak-pihak yang paling terdampak gitu misalnya.
Dr. Butcher mengatakan bahwa pendanaan hiu dapat berarti pengunjung pantai.
Biasanya ini bungkusan makanan dibuat menarik nih, kayak gini nih.
200 ya macam-macam, tergantung modalnya dulu.
Leci Yakult ini melengkapi liburan akhir pekan saya kali ini.
Karena tadi kita harus selalu ingat bahwa pandemi COVID-19 memang dinyatakan berakhir.
Yang pertama itu adalah lepuh-lepuh pada mulutnya sapi.
Kalau saya bayangkan ya, seperti yang kemarin tugas di Jakarta juga.
Dan juga akan berlangsung ya sampai 11 Maret untuk kegiatan rangkaian ritual perayaan Nyepi ini di Jakarta.
Mungkin sedikit luat itu ada apa istilahnya itu.
Ya, kekhawatiran tetap ada sih, tetap ada. Kenapa tuh?
Data pemerintah Provinsi DIY menyebut
Atau mereka mau mengganti ke teknologi motor listrik yang lebih baru.
Jadi kadang-kadang rantai pasokan makanan bisa terputus.
Miliar Rupiah. Dolar.
Kapan lagi bisa makan sepuasnya tanpa takut masalah harga.
Maka tidak ada obat yang bisa mematikan virus.
Di kawasan Pasar Baru, Jakarta Pusat, Rabu siang. Berbagai ukuran bingkai dengan
Kang Acep, tapi kalau misalnya dilihat sekarang.
Kawasan wisata Ubud dikenal dengan suasananya yang cukup padat pengunjung.
Isu kebocoran data ini muncul ketika.
Warga yang tinggal di bawah kolong jembatan merupakan sisi lain dari ibu kota.
Lebih yang kayak sini mau nggak tasnya dibawain.
Masyarakat diminta untuk berada 6 km dari radius gunung api Ruang.
Awalnya menu dagangannya ini tidak diberi nama.
Jadi untuk pertama ini kita tidak memberikan suatu peringatan secara nasional.
Terakhir, tambahkan isian sesuai dengan selera Anda.
Dalam akses terhadap guru-guru dengan bakat tinggi di sekolah menengah atas di New South Wales.
Banyak juga kampus yang bagus untuk kita masuki.
Ini Nah, ini kan saya buat balado.
Walau tugas utama damkar adalah penanggulangan kebakaran.
Ini baru diajak ngomongin yang soal yang kayak gini.
Jadi dari 71 orang itu ada 42 yang bertugas sebagai KPPS ya.
Nyatanya masyarakat juga sudah bebas begitu.
Sejumlah calon pemudik memadati loket pendaftaran yang berada di lapangan Ditlantas Polda Metro Jaya.
Jadi kalau misalkan emang sakit, ya nggak dipotong.
Nah, Kasetpres nih posisi menjadi Kepala Sekretariat Presiden seperti apa nih Pak?
Kita sisihkan terlebih dahulu satu.
Kalau boleh disarikan ada beberapa, ada dugaan kasus investasi batu bara, ada kasus Hotel City yang di dekat Bandara Soekarno-Hatta.
Yang bisa jadi acuan untuk memilih jurusan kuliah.
Dan dengan status terbarunya ini, maka ada beberapa hal yang kemudian menarik untuk dicermati.
Gejala yang biasa dialami penderita flu adalah bersin, lendir encer dan bening,
Dari puncak Gunung Batur, wisatawan juga bisa menyaksikan pemandangan Danau Batur, serta Gunung Abang dan Gunung Agung di latar belakangnya.
Ya sebenarnya berbisa ataupun enggak, lebih baik safety.
Kalau sekarang ini proses membuat bubur mutiara.
Artinya ketika mereka tidak intercourse, mereka tidak physical contact sama sekali.
Sehingga hasilnya bisa dirasakan oleh orang banyak di lingkungan sekitarnya.
Jadi kembali lagi dalam mengatur portfolio saham.
Apakah kalau dari kacamata editorial sendiri, apakah pemerintah siap begitu jika terjadi lonjakan?
Terus kalau misalnya saya patah hati.
Tapi ada pelonjakan di bawah itu gitu.
Nah, sate buntel jadi favorit di sini.
Kalau lu mau masuk sekolah skill gitu kayak masak.
Akibat kebakaran yang berawal dari kegiatan foto prewedding yang menggunakan flare.
Selesai proses membatik, barulah dimasukkan adonan sebanyak 3 lapis dan langsung dikukus selama 30 menit.
Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri mengajukan diri sebagai amicus curiae.
PT Transjakarta berencana menambah armada bus pink secara bertahap.
Sulcata jantan biasanya berkelahi untuk memperebutkan hak kawin dengan betina.
Taunya dikasih jabatan saja.
Dan ini memisahkan antara air yang mengandung pati dengan ampas dari singkong ini.
Dalam fenomena gunung esnya besar di bawah permukaan.
Modal masuk. Orang punya duit lebih gampang kan geraknya.
Sekali lagi angka persentase ini bukan satu angka yang pasti, bukan satu angka yang harus fix Anda ikuti.
Kalau makan angkringan di sini, nasi bungkusnya tuh nggak cukup kalau cuma satu.
Oke, sebagai perempuan yang mungkin dikatakan vokal ya terhadap hal ini.
Ya, saya sih bersyukur aja dan senang-senang ya.
Bisa karena bakteri termasuk tuberkulosis maupun termasuk jamur.
Komposisinya 1:1.
Nah, ini kan kelihatannya.
Ya, itu adalah memang melakukan upaya-upaya pencegahan.
Sebenarnya kebutuhan grocery saya di angka berapa sih? Saya makan-makan di luar yang agak berat ya.
Apalagi data ini tidak data yang sedikit ya.
Hari-hari biasa kalau nggak puasa tuh 200 orang lebih sehari.
Yang meneliti masjid-masjid di Minangkabau mengatakan.
Dan mungkin kita pergi ke rumah sakit untuk mencari akses internet.
Dia ada pembagian kerja tim yang jelas.
Ini bagaimana kondisi terkini banjir di Madura pada pagi hari ini?
Karena kadang-kadang kan orang gitu ya beli motor bisa jadi mereka nanti suatu saat butuh atau mau jual.
Ya tadi juga ada yang ngadu masalah apa ya Mbak, lahan ya?
Itu kan banyak vaksin itu.
Kayak trauma gitu lewat sini siang.
Karena kan sudah sering terjadi modus-modus magang ini ke mahasiswa begitu.
Dalam bahasa politik bagaimana rekonsiliasi itu kemudian juga menuai laba bagi keuntungan dirinya.
Oke. Ya, mungkin ini menjadi sebuah hikmah ya dari karakter dari Sur ini buat kamu ke depannya.
Tertinggal di posisi kedua pada sesi pertama, Rifat melesat ke pucuk klasemen di akhir leg pertama.
Kita bisa mendefine kira-kira stratigraphic trap itu juga berisi oleh oil and gas.
Kan sebetulnya kalau kita lihat ada ambivalensi juga di situ ya.
Satu wajan mampu menampung puluhan kilogram kerupuk kulit rambak kering.
Yang kedua, mengingat dampak yang sudah sekian puluh tahun tidak pernah diperhatikan.
Untuk tidak mencuci daging yang diperoleh.
Akhirnya kita akan icip-icip dulu si kerupuk Padang.
Untuk segera menerapkan adanya menelurkan sebuah regulasi yang bisa melindungi data-data pribadi kita.
Artinya tidak ada lagi macam tenda yang biasanya dipakai.
Karena kalau gamis ya kalau mengikuti fitrahnya memang yang dari Arab itu kan hanya polos sebenarnya gitu.
Selain melakukan activities bareng-bareng itu, kayak misalkan pergi nonton, dinner, pergi konser.
Namanya pandemi itu akan barengan kita itu.
Tadi sudah direndam selama 4 hari dengan campuran kapur murni.
Namun bagi saya gini, kalau Pak Firly pun ditahan, maka dia harus sama seperti perlakuan yang lain.
Tapi di sisi lain di masyarakat kita.
Hari ini sekitar 140 kg mozzarella berhasil kami dapatkan.
Nah, artinya koalisi mau tidak mau ini harus terbangun di antara partai partai politik yang punya kursi.
Karena dari pihak pemerintah sendiri, pihak.
Namun nyatanya, dalam kerjasama dengan KCI,
Terima kasih teman-teman atas laporan Anda, selamat bertugas kembali.
Terima kasih juga buat teman-teman pengurus DPW.
Jadi cerita dong Jordan, ngapain aja di sini?
Maka yang harus dipastikan adalah bahwa posisi anak ini sekarang diasuh oleh siapa.
Oke, kalau kita harus melihat bahwa akan ada eskalasi jelas.
Dan budaya Indonesia langsung di Indonesia.
Seorang bocah bernama Aska yang berusia 5 tahun berhasil diselamatkan oleh personel pemadam kebakaran setelah 3 hari terjebak reruntuhan gempa.
Itu kadang kita udah bikin banyak, stok banyak mau diserut, ternyata hujan, itu berhari-hari nggak bisa diserut.
Nah, ini kan kalau ini licin gitu ya, agak kayak lendir gitu ininya.
Juga mungkin tidak terlalu.
Bagaimana dengan asupan obat-obatan?
Jadi ini memang rumah yang disediakan dipikirkan benar walaupun harga sewanya hanya 10.
Karena fakta kerjasama yang sudah ditandatangani PKB dan Gerindra.
Artinya Ya itu setengah itu berarti miskin dan nyaris miskin. Setengahnya tuh ya. Iya. Iya, benar. Betul, betul.
Nah, ini yang saya kira perlu difahami.
Tergantung kualitas dan motif batik.
Kalau dilindungi di sini, semua merusak tanaman.
Diberi sebutan Ratu Bajang atau Bajang Ratu yang berarti raja kecil.
Pengawasan terkait dengan kebijakan kebijakan yang sudah dilakukan oleh pemerintah.
Nah, sekarang harga batu bara itu sekitar di angka 300 400-an, sempat mencapai level tertinggi itu di sekitaran 400-an US dollar gitu ya.
Dan diagnosisnya juga karena itu harus cepat.
Di Jalan Pandean Gang 1 menunjukkan bahwa pernah ada aktivitas manusia pada masa lalu.
Ya, jadi kita Pilkada DKI ini paling tidak menghidupkan kembali memori bagaimana kesuksesan Pak Anies 5 tahun memimpin DKI Jakarta.
Bayar 90 hari itu, kapan saja, kapan mampunya bayarlah hutang puasa itu.
Mulai dari yang PPK 1 atau fasilitas pelayanan kesehatan yang pertama, puskesmas sampai ke rujukan.
Pengembangan untuk meningkatkan keterampilan dan kapasitas tenaga kerja lokal.
Tadi Pak Baskara melihat dari PGRI mengomentari bahwa ada manfaatnya tidak hanya sekedar jalan-jalan.
Tadi kan Anda sudah memberikan sektor mana saja yang sebaiknya mungkin bisa dipilih saat ini.
Dan itu kita upgrade semuanya.
PKB tentu ya merasa gembira ada teman-teman partai lain yang bergabung.
Yang memberikan nilai tadi 17.
Maka kita akan minta petugas kami di tingkat kabupaten kota.
Kenapa tidak langsung dipecat Firly Bahuri?
Mas Farid, terima kasih sudah bersedia dan menyempatkan waktu malam hari ini berbincang bersama kami.
Ngambil contoh baik ya di Liga Eropa ya.
Batang serai dipotong bagian ujungnya dan kemudian dimasukkan ke dalam toples yang berisi air.
Kalau kita lihat perang baliho terjadi antara Saroni Nasdem dengan RK.
Dan saya juga berkomunikasi, saat terakhir saya bicara sama Mensesneg mungkin tahun lalu gitu. Saya menanyakan, Pak, follow up-nya bagaimana?
Dalam mengawal proses peradilan.
Jadi setelah perang topat ini selesai digelar, mereka akan membawa topat atau ketupat ini ke rumah.
Mungkin bisa cerita sedikit soal itu.
Saya.
Tidak ada hukum, tidak ada kedamaian, dan lain-lain.
Artinya ketika ingin melakukan satu kegiatan, katakanlah misalkan perpisahan, study tour.
Gaya busana tentu dapat menghabiskan waktu dan biaya yang tidak sedikit.
Nanti itu akan bawa dampak yang sangat panjang pasca COVID.
Dan ditambah juga perubahan iklim.
Apa yang dilakukan oleh Dewan Guru?
Serta berkonsentrasi mengarahkan tangan untuk menangkap mie yang keluar.
Kondisinya harus aman dulu gitu ya, bagaimana situasi COVID dan seterusnya.
Dalam waktu 10 bulan, Indobuildco mampu menyelesaikan renovasi Jakarta Convention Center atau JCC dengan adanya perluasan ruang pertemuan hingga penambahan fasilitas pendukung.
Bisa lebih sadar lagi dengan intimacy dan seksual yang baik nanti di pernikahannya.
Jadi apa yang kita baiknya lakukan untuk dalam kita mengelola keuangan, berbisnis, dan juga dalam berinvestasi adalah
Nah, kebetulan memang waktu di jalur itu banyak yang ragu itu erupsi atau tidak buat orang-orang yang baru pertama.
Nah, kalau kulit lumpianya sudah berubah wujud jadi lumpia,
Yakin akan dapat salaman dengan presiden?
Jadi misalnya pekerja di suatu perusahaan masih 3 bulan bekerja.
Kasusnya adalah dugaan korupsi termasuk pemerasan terhadap SYL, mantan Menteri Pertanian.
Nah, ini saya mau coba ya, apakah skincare yang saya gunakan ini memang sudah terdaftar.
Ketika saya masuk tidak ada hawa-hawa atau vibes yang engap seperti itu dengan karena ventilasi yang buruk.
Belum lagi nanti kalau kita bicara pindah ibu kota itu kan berarti sistemnya juga harus dipindahkan kan.
Kadang-kadang kita memilih bank juga dari iklannya.
Tapi versi yang ini sudah dihaluskan, sudah diayak.
Karena kan di awal sempat ada perbedaan kronologi.
Tidak makan berat menjelang tidur, dan menjaga kondisi kamar tidur yang nyaman.
Yang tidak diketahui. Adapun yang berada di Pulau Jawa, ada kemungkinan.
Mungkin ada Saudi Arabia, beberapa yang sangat kecil.
Nah, ini kan masa-masa krisis, terus banyak juga dari anggaran kita tuh disalurkan untuk BLT subsidi.
Tapi ini kenapa ada celah seorang Firly bisa bertemu dengan pihak yang berperkara, Pak YCL?
Justru semakin, menurut saya ya, semakin tua usianya justru semakin bestie.
Ini bagaimana terkait bantuan mungkin untuk nanti berbuka dan juga untuk sahur begitu.
Ini merupakan isu yang cukup serius gitu.
Jadi kan pertanyaannya apakah sudah ada briefing kah?
Nah, ini juga untuk yang fisik kayak tadi kan pengaduan, dia bawa berkas banyak.
Jenazah Eril akan diberangkatkan dari Gedung Pakuan, Kota Bandung.
Wah, gimana nih supaya kita Indonesia sudah komitmen 20.
Perusahaan yang telah mengembangkan program ataupun teknik baru yang diterapkan untuk mengatasi prioritas kesehatan regional.
Apa namanya, metabolisme tubuhnya beda sama negara-negara.
Bahkan saya bisa mengatakan bahwa tim U23.
Sesuai namanya, sambal buni ini terkenal dengan empat sambal andalannya.
Ah, kayaknya pelit gitu. Tapi sesungguhnya mereka sudah menyadari apa sih kebutuhan mereka.
Dengan membawa berkas salinan kartu keluarga dan KTP.
Putusan MK nomor 90.
Lain gitu. Nah, ini yang jadi PR-nya.
Utang itu diindeks pada bulan Juni pertama setiap tahun sejalan dengan indeks harga konsumen.
Kemudian kita diberi interview, wawancara mengenai semuanya.
Tetapi rasionya dana sektor pendidikan itu hanya 2 sampai 4% terhadap PDB gitu.
Saya akan ke Pak Deputi, ke Pak Nahar terlebih dahulu.
Jadi ada tiga yang di pendak itu.
Tahun lalu, Saka dikabarkan sudah tidur.
Dari yang asalnya kentongan saja,
Langsung dari Media Center KTT G20.
Dan memberikan pelayanan kesehatan terkait situasi pandemi saat ini.
Memerlukan bahan baku sebanyak 8 hingga 9 liter susu sapi segar.
Jadi di situ khususnya untuk sektor usaha ultramikro diberikan bantuan secara langsung pinjaman dari pemerintah.
Jadi Israel sudah ultimatum kepada pihak Mesir.
Padahal kalau kita ketahui Bukit Teletabis hanya sekitar 300 hektare.

Kemudian kita juga memberikan bantuan sampai kepada level desa.
Yang di mana tuh jadi kita mau nggak mau ya harus.
Ini adalah lontong, ada pakai pakis, ada juga ada sotonya.
Nah, ini saya pernah sampaikan tuh ada mungkin Sibuan Trading Center.
Berdasarkan penelitian, daun janggelan dapat menghasilkan gel cincau hingga 20.
Bagaimana dengan pihak keluarga, Mbak?
Mereka merasa mungkin aspirasinya kurang terwakili di sektor mana gitu. Itu.
Dibebankan kepada di unit link tadi.
Dan suasana yang berbeda memang terasa jika dibandingkan dengan kemarin pada saat ritual Taur Agung berlangsung di pura ini.
Sehingga kita meresponnya tidak pada situasi ketika ada anak viral.
Dan juga beberapa hal lain termasuk adanya dugaan dugaan.
Semoga ke depannya kita bisa berkolaborasi.
Yang dihasilkan dari sektor wisata.
Ya, walaupun kita defisit drop, kita masih bisa berhutang.
Klarifikasi dan verifikasi terhadap sekolah-sekolah yang minta izin. Oke, mudah-mudahan.
Semacam ilmu ya, edukasi ya, terkait dengan memanfaatkan limbah dari kerang maupun dari masker ini ya.
Jadi ibu kota Padang Lasu Sibuhuan, Ran.
Di tempat-tempat yang dipilih oleh pihak penyelenggara.
Panci bisa, pakai panci kemudian.
Kandungan atsiri dari serai ini tidak disukai nyamuk, sehingga membuat nyamuk enggan untuk mendekat.
Ini ada Japanese breadcrumb.
Penyebab dari pneumonia ini.
Jadi ada beberapa pandangan kita makan gaji buta lah dan lain-lainnya gitu.
Atau menyingkirkan barang bukti agar tidak terendus oleh pihak kepolisian.
Baik, untuk warga masyarakat diharapkan apabila
Apakah mereka juga terbebas dari biaya-biaya?
Aturan yang diperketat dapat meminimalkan penularan COVID-19.
Laporan tersebut menemukan hampir 2.000 posisi pengajar penuh waktu.
Jadi setelah sampai di pos peninjauan tadi, kami menunggu anggota tim yang di belakang.
Pusat Meteorologi Nasional dan pemerintah sempat mengumumkan bahwa ini merupakan curah hujan terbesar dalam 75 tahun terakhir.
Jadi nggak cuma hanya beli, terus nanti kalau mereka misalnya butuh uang,
Terus yang kedua adalah supaya makanan itu tidak tercecer ataupun aman saat akan disantap.
Menarik perhatian wacana itu ke dalam dirinya.
Soalnya kan kenal sama pelatihnya di sekolah ini kan.
Aksi keji juga dilakukan seorang pemuda di Cilacap, Jawa Tengah pada pertengahan Juni silam.
Masih 40, itu masih oke, masih aman.
Terus ada Elon Musk juga datang virtual.
Mungkin sama pemuda-pemuda di sini.
Saya kembali ke Rumah Sakit Indonesia.
Ya memang kan tadi ada media nanya, ada sistem ya.
Dari pas kita pertama kali mencalonkan diri.
Daerah-daerah tersebut menjadi fokus utama karena dari segi keragaman hayati yang masih lebih tinggi.
Dengan ikhlas tanpa pamrih.
Diterapkan di tanah air sendiri.
Dan kemudian blok yang ketiga bisa saja muncul dari PDIP.
2 DPR RI. Sebetulnya ini sudah.
Eka Rima, Heri Dwi Sudarmanto, Surabaya, Jawa Timur.
Demo gitu untuk nemuin beliau, nggak ada juga gitu.
Lu sempet ke dalam acara?
Bisa digugat ke PTUN.
Air cincau memang mengandung pektin, zat yang membuat cincau menjadi kenyal.
Setelah bagian kepala dan ekor ular bisa dikendalikan.
Bahkan mayat-mayat pun ditaruh di trotoar, di jalanan, di pinggir jalan, bahkan di atas rumput.
Dan perbedaan ini, Maggie, bisa diakui menjadi salah satu cara kita memilih bank yang oke.
Untuk aliran dari listriknya ataupun dari kompor gasnya itu. Gitu.
Di bagian dalamnya ini, bagian dalamnya tuh masih agak sedikit lengket.
Dan ibu-ibu RW 05 lainnya.
Karena mungkin ada faktor-faktor pendorongnya seperti stresor sosial ekonomi ataupun faktor keluarga.
Kalau kemarin kita terang.
Itu kan bagus-bagus ya di sana ya. Oh iya iya. Heeh.
Banyak perusahaan-perusahaan besar pharmaceutical, digital, mereka pindah ke Irlandia yang pajaknya rendah.
Yang dikenal sebagai wilayah perbukitan tadah hujan.
Ya, permasalahan kulit yang dialami Nur tentu bisa dialami siapa saja.
Jangan lupa tambahkan sedikit minyak agar jipang mudah untuk dipotong.
Kalau misalnya hari ini nggak ditahan, besok ya penyidik Polda Metro Jaya memanggil lagi.
Nomornya diblok sama istri dan asisten.
Tentu ini akan ada eskalasi. Tapi kalau kemudian pertanyaannya apakah akan melibatkan negara-negara besar lalu kemudian akan jadi perang dunia ketiga, saya rasa akan belum.
Menurutnya, revisi Undang-Undang Desa akan dibahas pada masa sidang DPR selanjutnya.
Kalau bicara ekonomi kita, jangan kata Indonesia, tapi kata luar.
Awareness and understanding with our young people.
Artinya ya apa namanya, atap-atap itu kan tidak biasa untuk orang Belanda.
Aku mau bahas juga nih. Mbak Esa tadi ngomong kalau misalnya teori ekonomi yang ada tiga.
Si gas air mata, skenario gas air mata tuh nggak ada. Nggak.
Makanya dalam Undang-Undang 2 Perpunya Bapak Presiden nomor 1 2000.
Kita kan sebenarnya kan bulan Juli yang harusnya kan sudah masuk bulan istilahnya kering kan, musim kemarau gitu.
Tak mengurangi semangat ribuan jemaah haji untuk melakukan lempar jumroh.
Mungkin tadi kan kita udah sempat ngobrol ya.
Nah, botol ini saya serahkan ke apa namanya, pemulung.
Dimulai dari level 1 dengan tinggi 1 meter hingga level 3 yang mencapai kurang lebih 10 meter.
Jika ingin merasakan sensasi matahari terbit dari puncak Gunung Batur.
Karena selain elektabilitas, popularitas juga sangat bergantung pada situasional kondisi politik setelah pileg dan pilpres ini.
Mereka berusaha sebisa mungkin untuk toron atau mudik karena ikatan pada tradisi tersebut.
Itu masih dalam perencanaan.
Dan itu yang kita harus bersiap-siap.
Polisi sekarang masih mendalami termasuk kemungkinan adanya korban lain.
Sabtu tanggal 1 Oktober 2022 ya. Ya.
Warung makan yang buka dari jam 9 malam ini akan tutup sampai seluruh menunya habis terjual.
Karena menurut kita akan sangat mudah apabila para supir atau pengusaha angkutan umum ini bisa menggunakan QRIS.
Ini dia pancake durian.
Tapi usahakan juga untuk tidak langsung memojokkan atau menjudge pasangan.
Ventilasi yang sudah disediakan juga, yang didesain juga itu sangat bagus sekali.
Sedangkan indukannya dijual 50 juta rupiah per ekor.
Terus kemudian ada Pak Adi ya kalau nggak salah ya.
Justru kalau tidak diberikan kesempatan.
Tapi pada saat yang sama apa?
Claudia membatasi 2,5 juta per bulan untuk hidup bertiga bersama anaknya yang masih berusia 3 tahun.
Olahraga juga membuat kualitas hidup lebih baik.
Jadi Idul Adha, Idul Kurban ya itulah bagi mereka itu hari raya besar.
Atau kebiasaan yang mendorong kekerasan terhadap wanita.
Bahkan di dunia ya, benar PJJ. Terus apa lagi, Bang?
Betul, Pak. Kalau untuk warga masyarakat diharapkan mulai saat sekarang ada pengecekan alat-alat listrik.
Pas tahu nama kamu masuk itu nominasi gimana?
Karena sudah puluhan tahun ya dilakukan eksplorasi di sana.
Tapi rasanya kalau kita nggak pakai masker itu kan.
Deretan pimpinan KPK yang pernah tersangkut sebuah kasus.
Gunung Bromo merupakan salah satu destinasi wisata andalan di Jawa Timur.
Lurus boxy dress. Dan ya gimana ya, biasanya gamis itu pula dipakainya, si tube itu dipakai dengan sendal.
Masih ada di dalam dunia kebanalan politik itu.
Ketika vaksinasi sudah dilakukan.
Jadi anak-anak ini perlu diberikan pemahaman bahwa mereka punya bahan keluarga.
Tapi kalau misalkan nggak bisa sama sekali.
Dalam waktu singkat ini, Pak.
Tidak hanya saya yang menawar, penjual juga harus menguasai ilmu negosiasi. Apalagi jika sayuran telah
Sehingga aroma rempahnya cukup kuat.
Dengan kalau kita lihat ambulans, di dalam ambulans itu petugas kesehatan dengan APD lengkap.
Tapi matangnya jangan dilewatkan.
Kalau misalkan kita udah agak tenang, baru kita coba omongin kayak.
Misalnya satu negara terkena lonjakan kasus.
Jadi sekitar setengah jam dari kami setelah sampai baru ada yang bergerak tim-tim rescue dan ranger yang untuk melakukan penyelamatan.
Pertama, pastikan produk skincare sudah terdaftar pada BPOM.
Jadi harapan kita siapa yang melanjut.
Pemerintah Indonesia yang saya dapatkan.
Dalam hal ini, pemerintah memberikan sinyal akan memperluas cakupan masyarakat.
Dan juga universitasnya pun apa kan dijanjikan mendapatkan dana, sejumlah dana begitu kan ya.
Kalau digambarin untuk peningkatannya berapa nih? Kurang lebih ada peningkatan ya.
Sehingga anak-anak ini juga tidak kaget dengan perubahan kok apa namanya drastis gitu ya.
Pakai sambal. Bisa dengerin.
Agenda open house istana juga turut dihadiri warga penyandang disabilitas.
Kira-kira siapa sih yang bakalan jadi Menteri Keuangan nih?
Budidaya rumput laut milik Sainan dan istrinya Italia misalnya.
Kemudian yang kedua, yang profil resikonya cenderung berani.
Dan memastikan seluruh sivitas akademik dan mahasiswa telah tervaksin.
Kemudian alhamdulillah lebih bersyukurnya lagi, dana desa diatur oleh desa.
Sampai dengan usia 90 tahun atau 99 tahun.
Juga masih apa, katanya ada tax incentive, tetapi setelah mau mengajukan klaim nggak tahu prosedurnya.
Pengelola parkir menduga pungli terjadi di area Kabupaten Cianjur lantaran kawasan tersebut merupakan perbatasan Puncak Pas dan Cipanas.
Yang terjadi kasus mereka terhadap Yusuf Mansur.
Pak Diki, tadi kita tertahan di pertanyaan terkait dengan sebenarnya apa makna terkendali yang ingin disampaikan masyarakat.
Walaupun kalau di film ya nggak kelihatan yang bener-bener adegannya ya.
Dicampurin supaya pedes banget aja gitu.
Jadi itu kan memang kita laporkan sebagai bentuk transparansi.
Jadi aku pernah mendengar dari teman-teman aku langsung.
Ya, semua menggunakan kerupuk berwarna merah muda alias kerupuk Padang.
Karena terus terang kalau musim hujan mereka harus bertahan dari hujan itu sendiri dan suhu yang dingin.
CPW, CPP kayaknya sekarang lebih aware gitu ya.
Kerupuk kulit menjadi lebih renyah, tidak berbau tajam hingga mudah meresap bumbu.
Saya akan berbincang dengan juru bicara Kemenkes, Muhammad Syahril.
Mereka ingin menabung lebih banyak, gitu. Menabung lebih banyak untuk apa?
Seperti itu harusnya, tapi kan tidak dilakukan oleh DKPP.
Sebelum menentukan varian susu yang hendak dibeli,
Mie yang sudah dicetak dimasukkan ke dalam drum untuk dikukus.
Ada penerbit lokal juga, ada penulis lokal, ada penulis internasional juga.
Setelah itu kita akan melanjutkan lagi proses seleksi dan menempatkan figur yang tepat untuk jadi gubernur DKI Jakarta.
Bukan untuk benar benar bagaimana melindungi dirinya dan juga keluarga agar terhindar dari virus COVID-19 begitu ya Mas ya?
Untuk melindungi data-data dari warga negara.
Waduh, berarti kita jadi.
Nah, kemudian juga Partai Nasdem, Pak Ahmad Saroni juga muncul sebagai bakal calon.
Dalamnya manis, keluarnya agak asin gitu.
Ini sepanjang hamparan ini nih, ini kerupuk Padang.
Akibatnya, masjid pun dibangun di lokasi saat ini.
Bagi warga Kelurahan Pondok Labu, Cilandak, Jakarta Selatan ini,
Jika salah satu pepadu berdarah, akan dinyatakan kalah.
Seragam yang digunakan menambah semarak.
Nyamuk merupakan tamu tak diundang yang kehadirannya sangat mengganggu.
Jadi kita paling pakai maskernya kayak di
Tahu naiknya kapan-kapan tidak tahu.
Namun ia membuat banyak keributan tentang yang kedua.
Tapi jangan lupa, begitu ekonomi dibuka pasca pelonggaran PPKM,
Nah, tentunya dengan adanya hal seperti ini, kita tidak perlu atau memang belum perlu ya untuk melakukan pengetatan-pengetatan.
Selamat datang pemirsa di segmen.
Bahwa termasuk waktu itu saya diwawancara.
Sorotan kamera media nasional setelah Pilpres fokus pada Gubernur DKI Jakarta.
Episode kali ini ya kita akan bahas soal hal yang mungkin dianggap tabu bagi sebagian orang.
Jika melihat tahun-tahun sebelumnya, tren kenaikan angka kasus positif COVID-19
Misalnya kayak, oh menurut penelitian ini seks tuh gini gini gini.
Jadi karena kebetulan air terjun itu ada 3 layer tuh.
Bahkan kalau yang saya bilang tadi kayak dress code gitu, itu terbantu banget.
Juru bicara Departemen Pendidikan mengatakan.
Money Honey, balik lagi sama gue Uli di podcast yang akan ngobrolin soal isu ekonomi, investasi, keuangan, dan kisah bisnis inspiratif.
Kebiasaan babi kutil Bawean mendatangi lahan pertanian dan perkampungan dinilai wajar oleh peneliti Gono Semiadi.
Disiapkan 12 kereta kuda untuk acara kirap tasyakuran.
Fenomena warga yang tinggal di kolong jembatan sebenarnya bukan fenomena baru.
Maka gerombolan babi kutil bertempat di sini.
Nah, tentu saja pasien yang komorbid atau tidak sehat.
Tapi lo setiap hari ketemu dia, mungkin waktunya nggak berkualitas buat dia.
Nah, bahasa Jawa itu sih bahasa Taiwan itu. Heeh.
Contoh kecilnya aja terumbu karang rusak.
Bagi PKB tidak mungkin.
Karena memang khas juga dari sini.
Salah satu penyebabnya adalah suhu dingin seperti saat musim penghujan.
Nah, ampasnya ini nggak dibuang gitu aja.
Manis gitu, terus sama lebih bebas dari yang pestisida, terus lebih sehat, pokoknya lebih bersih.
Ya kita selalu berusaha lah untuk bisa datang ke acara-acaranya mereka juga.
Tadi, yang diancam siapa di dalam shock ini?
Saya kasihan melihat petani rumput laut yang dari dulu, mungkin dari tahun 2000.
Karena itu juga expect pasangan kita kan juga seperti itu.
Dan memang 40 M itu sebagian besar ya, bukan sebagian besar, malah 99%-nya itu adalah dalam bentuk tanah.
Sudah 6 tahun dua bersaudara ini menggeluti bisnis kue brownies batik.
Pas 6 bulan, satu tahun di Taiwan gitu ya. Iya.
Pasca mungkin Gibran dan juga
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Bisa panen berapa kilo rumput laut ini, Bu?
Untuk berbuka puasa, Anda dapat berkreasi dengan kurma.
Dan tadi juga karena tambah garam, jadi ada sedikit slightly rasa asin.
Masih di Jakarta Pusat, bergeser sedikit ke Gondangdia.
Pertumbuhan ekonomi nomor 2 tertinggi.
Dan kalau kita lihat sekarang, mereka belum in a position untuk yakin.
Namun sampai hari ini tidak ada nama lain kecuali Gus Muhaimin.
Dan ada concern dari LSM terkait bagaimana perlindungan data terhadap penggunaan aplikasi Peduli Lindungi ini.
Namun sebelumnya kami ingin juga menyampaikan rasa bela sungkawa yang dalam ya.
Kerbau diarak mengelilingi Pura Gaduh.
Japanese breadcrumb. Lalu kita ada garlic, ada garam, black pepper atau merica hitam.
Untuk menjaga kedatangan kepala negara sih.
Moral kita sejauh ini cukup bagus.
Namun, kembali lagi tertidur pada Desember tahun lalu.
Karena menurut aku menikah itu adalah menambah konflik. Untuk kita yang single belum ada konflik, ketika menikah tuh ada konflik. Memulai.
Nah, satu bulan setelah meninggal itu ya belum ada pendataan juga gitu ya.
Dan kangkung pun rutin dipanen setiap bulan.
Uang negara atau keuangan negara itu instrumennya, cara ini alat untuk kita mencapai tujuan negara. Ya.
Bibit sorghum diberi pupuk dan air yang cukup.
Suku Sasak punya cara tersendiri dalam bertarung.
Banyak diomongin loh di grup yang netizen kita, Cen.
Tuh kan tuh mulutnya tuh udah mangap-mangap tuh.
Untuk dengerin pidato pertama.
Kita juga membawa program-program yang menjadi program kerja dari mitra kerja kita di Komisi 11 gitu.
Telah mereka geluti untuk menambah variasi serta meningkatkan penjualan.
Itu mereka commit untuk beli dari masyarakat langsung.
Yaitu misalnya seperti bus rapid transit berbasis listrik, bus umum berbasis listrik, kemudian juga kereta KRL udah berbasis listrik ya.
Mudah-mudahan RDTR Padang Lawas ini bisa.
Proses tak pernah mengkhianati hasil.
Tak ketinggalan, mengkonsumsi kafein dan alkohol juga menyebabkan insomnia.
Apalagi kan sekarang di tengah semuanya ada tensi yang tinggi sedang mengikuti rekapitulasi pileg dan pilpres kan.
Tapi nanti keputusan terakhirnya tetap kita akan lihat hasil survei ya.
Sementara saya baru berapa tuh mana ya, dari 2018 kampanye sampai sekarang 2022 gitu, baru 4 tahun lah kira-kira. Belum ada setengah ya. 2002. 4 tahun.
Parmesan ini semua juga pasti di pasar swalayan ada ya, tersedia semuanya ya.
Mungkin belum banyak film yang menceritakan tentang penyintas kekerasan seksual gitu kan, Kak.
Jadi kita mempunyai pedoman ya atau protap seperti halnya penanganan COVID yang lalu ya.
Karena ditinggal kekasihnya menikah dengan pria lain.
Bu Aninya sendiri itu mungkin tidak tahu waktu itu.
Tentunya selain masyarakat yang harus siap dengan adanya perubahan perubahan ini.
Baik, baik. Kita berharap para mahasiswa ini lebih berhati-hati dan pihak universitas juga lebih waspada begitu ya, supaya tidak terjebak.
Nah, kalau yang dilakukan di kasus kemarin ini, menurut hemat saya ini lebih pada pembunuhan yang berencana.
Misalnya ngajarin apa, memberikan pembelajaran gitu dengan yang lebih serius gitu metodenya dan lain-lain, kita juga menyesuaikan.
Inflasi Indonesia di bulan Januari 2023 sebesar 5,28 year on year.
Kalau ini cukup singkat pembuatannya.
Tapi kalau saya karena jarak pendek sih.
Tapi kebetulan waktu itu.
Kepada Taman Nasional Gunung Bromo ini cukup untuk menutup kerugian tersebut?
Baru kita obatin dengan tanaman obat yang terdekat dengan kita.
Orang-orang tuh penasaran gaji seorang Dewan Perwakilan Rakyat tuh seperti apa sih?
Bagaimana melakukan evakuasi mandiri saat erupsi Gunung Marapi.
Sebenarnya lagi bukber, terus habis itu di tengah ada makanan gitu ya. Iya, bener banget.
Ya, Mas Otop, mungkin Anda bisa jelaskan bagaimana kondisi terkini di Dubai hari ini. Selamat malam waktu Indonesia.
Tentang pantai tempat Anda ingin berenang atau berselancar.
Bayi-bayi ini berada dalam kandang inkubator. Mereka belum bisa terbang dengan lincah, makannya pun masih harus disuapi.
Jadi Sudah dipinang oleh suami, alhamdulillah statusnya tidak perlu dipinang lagi. Jodoh politik. Jodoh politik.
Kemudian melaporkan ada satu hal yang janggal hingga akhirnya kasus ini terungkap.
Publik ingin mengingatkan Mahkamah Konstitusi.
Dan saya akan aduk seperti ini.
Kakak Erina Nadia Gudono mengaku sangat bahagia adiknya menikah dengan Kaesang Pangarep.
Ngerasa takut untuk berinteraksi atau cemas nih pada saat harus membuka kamera dalam virtual meeting.
Bahwasanya akan ada lagi keuntungan buat masyarakat sekitar terkait ini, Pak.
Banyak warga memelihara sulkata sebagai hobi untuk mengisi waktu luang.
Dan bank-bank kita minta melakukan relaksasi dalam hal ini sampai 2025.
Kemudian testing ini juga yang menilai.
Mengatakan dia terkejut dengan keadaan yang terjadi.
Salah satunya dengan adanya tax insentif dari pajak hiburan.
Pengembangan dan Penguatan Sektor Keuangan atau P2SK.
Menurut penjaga hutan, robot tersebut mampu menanam 600 benih dalam waktu beberapa jam.
Ya, guncangan-guncangan yang dirasakan oleh anak-anak itu kan.
Dokter spesialis neurologi Pukovisa Prawiro Harjo mengatakan,

Nasi dengan lauk pelengkap khas negeri Sakura ini juga dapat dinikmati lidah orang Indonesia.
Jadi begini, kami sampaikan mikoplasma yang saat ini merebak di Tiongkok itu belum ada di Indonesia, ya.
Di balik kenikmatan masakan khas Indonesia.
Memang malah menjadi skema utama dalam dunia pendidikan di Indonesia.
Oke, jadi morning tips kali ini bukan cuma untuk sarapan aja nih pemirsa.
Sementara itu, KPK sebelumnya telah meminta Ditjen Imigrasi Kemenkumham.
Pasangan Prabowo Gibran tetap mendaftar.
Terus. Kadang-kadang tuh juga turun gitu.
Beli sayur, sayur, sayur, sayur, sayur dibeli dong. Mau dong. Nih, masih seger nih.
Walaupun di tengah banyak dinamika perpolitikan dan juga ekonomi global ini.
Cara dia menyampaikan suaranya dia dan lain-lain tuh kata Kak Regas sih mirip kayak.
Kalau kita tidak boleh mendahului ya keputusan KPU.
Karena presean harus dilakukan oleh ahlinya.
Karena ada beberapa kura-kura yang enggan masuk ke kolam.
Pertengahan tahun itu kayak negara-negara kayak Nigeria tuh.
Tempat keramatnya bagi tempat suci.
Yaitu bantuan langsung tunai waktu itu hanya untuk Jakarta dan sekitarnya.
Kita akan sulit itu menemukan migas di area lama dengan konsep yang lama.
Apakah sudah paham mereka berdua dan mana yang lebih paham soal ini, Bang Doli?
Grup Jula Juli adalah satu dari puluhan, mungkin ratusan grup musik patrol yang ada di seantero Jawa Timur.
Jangan selalu, mohon maaf.
Ya, Israel terkadang ingin meroket rumah sebagian warga sipil.
Masjid yang unik, pertama dia dibangun tanpa ada paku ya.
Menangani. Dan itu jumlahnya.
Membutuhkan 20 hingga 40 kg rempah setiap hari.
Dan juga kawah yang itu agak rewel karena dia agak banyak suara-suara begitu di hari tanggal 3 pagi itu.
Jika di hari biasa, mereka bermain saat ada permintaan untuk khitanan atau acara jalan sehat.
Sekarang orang bisa dari atas kasur dia.
Tiba kembali ke stasiun Museum Ambarawa, kita tak ingin dibuat turun dari kereta dan ingin mengulang perjalanan kembali.

Ini kan artinya ketika Pak SBY, Pak Jokowi, kemudian Ibu Mega pulang ke kampung masing-masing.
Sedang euforianya untuk melepas masker ini memang luar biasa sekali.
Nggak pakai tambahan durian ya.
Nah, dua-duanya mungkin perlu ada proses acceptance ya.
Tempat ini menjadi wadah berinteraksi bagi penulis dan pembaca.
Khususnya di bubur ayam Cikini ini.
Tidak perlu lama-lama dan mereka tetap dan sangat antusias sekali.
Kepolisian menjadi bahan penyelenggara pemilu untuk memitigasi segala bentuk kerawanan.
Artinya harus setia pada.
Daun daun kering maupun tanaman yang rusak.
Tada! Ini sudah jadi dari hasil yang tadi berupa adonan, sekarang sudah jadi adonan yang lebih padat.
Betul, betul banget itu horor genrenya. Dan yang satunya lagi romance.
Salah satu sisinya dipadati oleh rumah-rumah warga.
Soalnya kita di sini masih kawin lari, kawin culik.
Pada saat seseorang yang sudah negatif.
Perdamaian di wilayah Gaza.
Sekarang saya akan membantu ibu-ibu untuk mengemas kerupuk rambak.
Daging akan dihancurkan menggunakan alat pemotong yang mampu menjangkau hingga ke bagian dasar wadah. Proses penghancuran ini.
Hari ini saya mau ngajak Anda masak puding jeruk, tapi puding jeruknya beda nih.
Karenanya, peresean hanya digelar pada waktu tertentu saja.
Di negara maju tuh, angka jumlah pengusaha itu biasa 15% daripada populasi.
Sangat sering, Mas, momen-momen seperti itu.
Sementara itu, kunjungan wisatawan ke sejumlah obyek wisata di Gianyar, khususnya pada libur Natal dan Tahun Baru,
Sehingga ada yang menilai tidak berhasil menjadi presiden, minimal menjadi gubernur DKI Jakarta.
Meskipun hanya 1 meteran aja dari
Padahal itu kondisinya beliau sudah di kasur.
Seberapa banyak, misalnya seminggu berapa kali.
Nah, tergantung nanti juga di US siapa yang akan naik.
Look, gue ternyata nggak nyaman nih sama fakta bahwa lu sering begini begini begini begini gitu.
Ada pasal 19B yang menjadi basis awal.
Dan kali ini gue mau ngebahas
Hal tersebut disampaikan Paloh dalam lawatan politik Nasdem ke kantor Golkar Rabu lalu.
Nyatanya lupa juga bisa menghampiri kaum muda dan produktif.
Bibitnya kayak gini, cara cara ininya begini, menanamnya mesti begini, pakai pupuk ini, pakai ini.
Demam adalah respon tubuh terhadap infeksi serbuan benda asing seperti bakteri atau virus.
Selamat malam Bapak-bapak, sehat selalu.
Bagi sahabat Katadata yang ingin tahu lebih lanjut soal isu dan informasi terbaru,
Serta memiliki ketangkasan yang cukup.
Jadi kalau misalnya Mbak Naya nih usaha sate maranggi kayak gini, kita bisa bantu misalnya alat masaknya.
Memang sedikitnya anak ini merasa tidak nyaman saat ada alat yang masuk ke hidung ataupun mulut mereka.
Nah, ada apa buat lansia atau orang-orang yang memang rentan terpapar itu.
Tapi kalau misalnya pajaknya dinaikkan, kemudian tadi misalnya biaya konversi lebih murah.
Pak Jarwansyah, selamat malam.
Mantan-mantan karyawannya yang sedang bermasalah.
Menjadi identitas keharmonisan budaya di Pulau Lombok.
Kalau wisatawan juga masih bisa saya temui ketika snorkeling.
Katadata Podcast, dan juga kanal YouTube Katadata Indonesia.
Hari cinta kasih Valentine Day.
Nah, secara ini si petani ini bisa mendapatkan pendanaan dari lembaga keuangan.
Tadi saya sempat nyemplung di laut, kolam, di laut untuk ngecek.
Ya, untuk selama saya di sini hampir 4 tahun berada di Gaza.
Pemerintah Indonesia dan juga mungkin keluarga Anda yang
Kita akan putarkan Mas Yudi dan juga pemirsa.
Rabu 2 Februari, RSUD Bandung Kiwari tengah merawat 5 pasien COVID-19.
Di masyarakat kita itu ya memang belum mencukup gitu ya.
1901, Soekarno lahir di Jalan Pandean Gang 4 nomor 40 ini.
Tapi kalau ini sudah selesai hujannya, kira-kira kita bisa nyemplung lagi ya?
Dan Bendahara Jim Chalmers mengatakan.
Ketika masyarakat menelan mentah-mentah.
Tradisi turun-temurun ini biasanya dimainkan oleh 12 orang.
Yang harus diikuti untuk meminimalkan risiko insiden dengan ikan hiu.
Sekitar jam 6 pagi kami untuk melakukan.
Ya. Oke. Sekarang sudah umur 47.
Range-nya memang usia 1 bulan sampai 16 tahun. Memang ini menjangkiti mostly anak-anak berarti ya?
PKH, sembako, BLT tunai, usaha kecil.
Baru SMA gitu kan justru baru gue ikut.
Waktu-waktu meninggalnya itu benar-benar.
Daftarkan diri Anda menjadi pengurus.
Menghindari terlalu lama tidur siang, mengurangi alkohol, kafein,
Namun Indra meminta calon mahasiswa baru.
Tapi saya ingin coba lihat kalau digoreng seperti ini.
Cost of rider kalau dia beli asuransi tambahan.
Menurut saya yang selama ini dimainkan oleh Pak Jokowi kan itu ya.
Tahun 90 kita sukses di rumput laut, tahun 2000 kesiniin kita mati suri.
Jadi memang bukan punya saya, punya orang tua, tapi itu dalam bentuk rumah yang karena harga tanah di Jakarta.
Jadi kadangkala dari modal yang dikeluarkan dalam satu hari.
Namanya masuk nominasi FFI 2021 dan baru-baru ini berkesempatan terbang langsung ke Busan Film Festival.
Pertumbuhan ekonomi di 2022 didorong oleh penghentian kebijakan PPKM.
Sudah 3 hari ini petugas berlakukan menerapkan sistem one way ini.
Kontak kuasa hukum juga nggak direspon.
PKB. Tidak akan mengguyahkan semangat teman-teman. mobil,
Kalau jipang versi campuran berondong jagung, pemanisnya ditambah gula merah ya.
Memiliki ketahanan api kurang lebih 1000 sampai 1500 derajat Celcius, Pak ya.
Kalau dari Partai Golkar Kan udah ada pinangan-pinangan. Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Kalau saya tidak bagus yang menilai pimpinan, ada yang lebih bagus lagi silahkan aja.
Trubus Radiansyah, yaitu pengamat kebijakan publik, bahwa kebijakan pemerintah untuk menaikkan status PPKM menjadi level 2 ini justru dinilai agak terlambat.
Eh, sebentar, satu NT itu 400 rupiah.
Atau bagaimana aset aset digital kita.
COP26 nih, tempat berkumpulnya untuk environmental ya.
Tetapi saya pengen ya sosok Menteri Keuangan itu adalah sosok yang strong. Ya.
Ini yang kemudian sangat membantu.
Juga sudah kita angkat dari fry pan-nya ini ke dalam piring.
Kalau berbicara soal hitung-hitungan nih, kita.
Ibu biasanya dulu sebelum ada bantuan Bang Jordi.
Bentar lagi hampir 1 juta nih kasusnya kan.
Kemampuannya sampai 250 kilo.
Bahan bahan ini bisa juga diulek.
Nah, ini perusahaan besar dan UMKM, startup dapat berpartisipasi dalam 10 kategori penghargaan.
Yang menyatakan bahwa mereka masih mendapatkan profit meski omsetnya harus terbagi dengan beberapa pihak lain dari hasil penjualan.
Jadi rendah depan, pas kita masuk juga kita harus merunduk.
Tapi tahun 2022 ini PNS atau ASN ya, ini sudah bisa mendapatkan THR full.
Karena ketika mandi pakai air dingin, itu pasti anaknya pasti akan menjadi menggigil dan suhunya akan lebih tinggi lagi.
900 sapi perah yang di mana beberapa desa yang sudah kita siapkan menghasilkan susu sekitar 4.400.000 liter per hari.
Ada orang yang memang tidak terpapar dengan pendidikan seksualitas.
Mereka lebih senang jika kompetisi diadakan di dalam negeri.
Kemudian agar bisa dimasak dan dimakan.
Menurut seorang Heru Budi Hartono seperti apa nih Pak?
Lah ya, bisa membuka jalur buat anak anak yang lain bu ya.
Sisi lainnya adalah menurut saya memang Pak SBY mencoba
Semua sumber kita telan mentah-mentah gitu. Jadi.
Lebih rendah dibandingkan bulan Desember 2022 sebesar 5,51%.
Sebuah kampung bernama Kampung Peneleh disebut-sebut menjadi kampung tertua di Surabaya, Jawa Timur.
Ditolak sama Mahkamah Agung.
Karena yang ditugaskan di sana kita, yang menjadi corong suaranya kita.
Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia News Hour.
Shenina, selain karena kesempatan bisa satu frame foto sama aktor-aktor itu,
Bukan untuk kepentingan kita hari ini.
Terima kasih juga khususnya untuk istri tercinta.
Inilah konten YouTube akun Keluarga Ndeso.
Jadi mereka punya setelah sapi disembelih mereka ada arbe. Arbe itu ada selamatan.
Enggak perlu. Kalau nggak ada ronsennya kita raba.
Sifatnya dia sebagai regulator. Jadi ketika badan kita demam, nah regulator ini akan bekerja sebagai alarm.
Kemungkinan itu kita bisa dapat saran yang paling baik buat kita.
MPA sendiri kita jutaan hektar kan yang kita klaim sebagai kawasan konservasi.
Karena mereka memiliki hutang yang lebih tinggi.
Sebagian pedagang memiliki cara menyiasatinya.
Selain untuk memudahkan proses pembuatan kerupuk rambak.
Waktu awalnya itu kita nggak dengan penghasilan.
Upacara Perang Tupat ini dilakukan sore setelah bergugurannya daun waru.
Hari ini saya ditemenin sama Pak JJ.
Melaju dari stasiun Museum Kereta Ambarawa, penumpang akan dibawa menuju stasiun Tuntang dengan kecepatan tak lebih dari 50 km per jam.
Beda sekali dengan yang adenovirus yang dulu bisa menyebabkan liver rusak.
Nah, minggu kemarin itu dari data surveillance kita merupakan jumlah kasus terbanyak yang kita dapatkan atau yang dilaporkan sejak dari Maret 2023.
Apalagi saat ini cakupan vaksinasi di wilayah ini belum optimal.
Kemudian juga ekosistem ini termasuk bagaimana nanti penjualan second hand-nya gitu.
Kan itu kayak awkward banget gitu mungkin ya.
We can program it to sit, stand.
Apa yang harus dilakukan melihat gejala?
Gitu ya. Nah, inilah yang dibutuhkan pengaturan lebih lanjut sejauh mana petugas-petugas ini harus juga diberikan istirahat.
Insya Allah bisa kita percepat, develop dan juga monetisasi.
Ya, sama pukul-pukulnya patrolnya itu.
Salah satu pembeli, Hadi dan istrinya Esi mengaku cukup sering makan di sini.
Hal ini disampaikan Puan dalam rapat paripurna penutupan masa sidang 3.
Nah, kalau dilihat kegiatannya tuh nggak cuma berhenti.
Dari semua hal yang dikumpulkan oleh Loza,
Dimulai dari jam 6 dan kami kembali turun ke tenda di pukul 10.
Perempuan Sasak di dusun ini harus bisa menenun.
Hingga kemudian dinilai bisa kembali berkumpul dengan orang tua kandung.
Jadi kalau denger cerita mereka tuh.
Jadi banyak yang mempertanyakan kapasitas kita juga.
Yang saya ingin dapatkan sekarang barrel biar bisa menang.
Pasalnya, sejumlah sekolah di Kota Bandung sudah mulai melakukan pembelajaran tatap muka pada tanggal 8 September lalu.
Ya, tidak tahu karena lagi pandemi namanya.
Padahal kalau dibandingkan tentu sangat jauh.
Ya, ini yang saya lagi coba tadi dengan daya tarik wisata yang ada alamnya.
Ini tuh bener-bener di mode transportasi yang sehari-hari.
Iya, memang masih ada beberapa masyarakat yang tinggal di kolong jembatan.
Akibat aksi nekat mantan pacar sang suami.
Di mana-mana ada iklannya, ada billboardnya di pinggir jalan.
Itu 125 ribu masuk kategori KPM, keluarga penerima manfaat.
Di Indonesia anak yang pneumonia.
Karena janji dengan teman-teman wilayah.
Gue terakhir nonton timnas tuh 2010. Gue lupa gue.
Karyawan swasta di Jakarta ini sering mengalami hal yang kurang menyenangkan akibat kekurangannya tersebut.
Apa namanya, di kemudian hari itu tidak menimbulkan dampak infeksi.
Jadi kalau dari kita di Komisi 11 juga ada beberapa bantuan, misalnya pemberian infrastruktur penunjang untuk UMKM-nya.
Mau-mau aja, tapi apa ya?
Dan perubahan iklim ini terjadi di seluruh dunia, sifatnya global.
Dulu dalam sehari biasanya dia mampu mengantongi.
Dan menurut saya itu keputusan yang baik ya, Mbak.
Jadi Pak CT, kalau kita lihat bantalan sosial itu dari mulai dari desa.
WA group dari grup MPPK maupun grup pakar maupun.
Ini adalah komponen penyusun gaji untuk THR.
Rasa manis dan gurih berisikan campuran beberapa bubur lain seperti bubur ketan.
Saya mengingatkan ke banyak pihak.
Ya, terutama untuk pasokan obat-obatan.
Baik respon terkait penguatan.
Jadi conversationnya dibawa percakapan dari Indonesia kepada level ASEAN.
Prosesnya satu-satu seperti ini.
Ya, jadi pertama sekali saya kira yang harus ditemukan itu adalah persoalan dasarnya apa dulu.
Memberikan informasi yang lebih accessible.
Jadi dia cukup istirahat, kemudian beban kerjanya tidak terlalu berat, dan juga makan minum yang baik.
Ini menjadi penting untuk kita perhatikan, misalnya begini.
Untuk menaikkan tingkat tunjangan pengangguran pencari kerja, meningkatkan pembayaran untuk orang tua tunggal.
Nah, mumpung sulcata sedang makan, kita bisa membersihkan kandang.
Seharusnya pemerintah dapat menerapkan kebijakan ini lebih awal seminggu atau 2 minggu sebelumnya seperti itu.
Akan mempercepat dinamika di KKIR untuk mengumumkan capres dan cawapresnya.
Jadi kita butuh passion, butuh spark itu untuk apa ya?
Sate Maranggi. Salah satu khas Purwakarta. Salah satu khas Purwakarta.
Salah satunya adalah bisnis pangkas rambut atau barbershop asli Garut yang kita kenal dengan Asgar.

Orang lockdown, orang pakai masker.
Memulai misi menjadikan tempat pembuangan sampah tersebut.
Victor Pangaribuan, Aryo Asmoro, Jakarta.
Karena kan ya sayangnya memang stigma DPR sekarang masih sangat negatif gitu.
Penggunaan aplikasi Peduli Lindungi di lingkungan kampus menjadi upaya untuk mengurangi potensi penyebaran COVID-19.
Aku ngerti mungkin beberapa orang tuh akan kaget mendapatkan informasi ini.
Dan juga menanggulangi isu lingkungan.
10 menit keju mozzarella tidak lagi menggumpal dan siap disajikan.
Itu mencegah tentunya untuk orang lain tertular maupun orang yang akan melakukan aktivitas di ruang publik.
Itu memang tidak menyatakan bahwa ada pelanggaran terkait penggunaan aplikasi Peduli Lindungi.
Untuk peribadatan dunia ditandatangani di kantor Gubernur DIY di Komplek Kepatihan Jumat siang.
Ada tanah yang besar-besar seperti ini tinggal diambil dan dibuang aja.
Ya, juga membantu masyarakat.
Jadi mungkin rangkaiannya akan seperti itu, Aldi.
Jumlahnya itu suatu upaya yang luar biasa juga dari teman-teman KPU.
Dan segeralah konsultasikan ke dokter spesialis kulit. Gea Clarissa, Agadipa, Surabaya, Jawa Timur.
Bantul bersih sampah tahun 2000.
Masyarakat terus harus ditingkatkan kewaspadaannya.
Jadi dia itu nulis.
Bahkan ada yang kemudian menyebut Stadion Abdullah bin Khalifa ini.
Yang harus extra effort lah gitu.
Yang saya tahu, saya selama di sini dari tahun 2018 belum pernah mendengar bom sekalipun.
Nah, angka 17 ini bagi masyarakat Muslim Sasak di desa ini dimaknai sebagai jumlah rakaat sholat dalam sehari.
Di konteks di Indonesia khususnya.
Ya nggak apa-apa nggak bisa main basket juga katanya.
Setelah itu, kita bisa melakukan penghematan di pos pengeluaran yang bersifat keinginan, bukan kebutuhan.
Iya, biar bau karena babi kutil suka dengan teras, bau teras.
Kita sediakan juga pelayanan kesehatan bagi mereka.
Ada juga tindakan yang dapat Anda ambil sebelum Anda masuk ke dalam air.
Kalau misalnya lari kan durasinya lebih panjang gitu-gitu.
Dalam acara pernikahan Kaesang Pangarep dan Erina Gudono,
Kita via Zoom call gitu.
Supaya happy, supaya asinya deras, anaknya juga dapat nutrisi gitu.
Kemudian nanti tapi dengan catatan dia harus kembali lagi.
Nggak mau kental dia kalau mentah mah.
Memberikan manfaat ekonomi maupun ekologi yang besar nantinya.
Artinya Pak Firly sudah selesai lah di KPK.
Nah, kebetulan Bang Edi ini emang asli Sibuan.
Namun, dalam perkembangannya, para pedagang kemudian menambahkan menu-menu lain seperti sambal ikan belut.
Mendengarkan suara atau pendapat.
Harapan PKB capres dan cawapresnya adalah Gus Muhaimin.
Adalah senyaman apa sih lo sama topik seks.
Tentunya kesiapan itu tuh perlu dikontribusikan oleh rasa nyaman dengan pasangan.
Jadi bagaimana yuk kita kontrol yuk durasi fonasi itu supaya lebih panjang.
Jadi dimulai dengan kita nyatet pengeluaran lebih paling yang teliti banget gitu, bener-bener.
Kita ini banyak negara yang agriculture mungkin kalau.
Udah bisa di aur-aur gitu.
Harus yang berada di antaranya.
Tapi sehari seperti itu.
Gimana caranya biar mereka mau cerita pada akhirnya?
Dan akhirnya malah menjadi balak lah di hidupnya.
Memperjuangkan hal yang sama.
Sebenarnya ada ikatan apa dengan presiden?
Kita tahu bahwa varian Omicron itu sudah bermutasi dalam bentuk BA2, BA4, XBB ya, kemudian juga kita tahu EG2, EG5 dan sebagainya.
Oke, berarti ini intinya bahwa memang vaksinasi itu sebenarnya kalau bagi masyarakat sendiri adalah sebagai syarat untuk perjalanan saja gitu.
Jadi laporan 2021 ini kita tahu.
Dan patrol ini lestari hingga kini.
Apakah kebijakannya ini dengan insentif ini masih dirasa kurang tepat untuk membuat masyarakat shifting ke kendaraan listrik?
Sejak tahun 1970-an, produsen Jipang di Tulung Agung ini memasuki generasi kedua.
Vaksinasi itu memang mencegah untuk terjadinya infeksi varian Omikron sekarang.
Semua orang bisa punya dokumentasi.
Ada suatu tanda-tanda dari infeksi bakteri.
Jangan misalnya belum apa-apa sudah langsung buat program, buat kegiatan.
Lokomotifnya adalah kereta diesel vintage buatan pabrik Fritz Krupp, Jerman tahun
Desa Tempur menjadi cerminan dalam menjaga hubungan toleransi antar umat beragama.
Udah mulai pakai tuh yang namanya bihun keluar gitu. Iya.
Kang Acep, kalau misalnya.
Yang nggak nentu dalam arti.
Sama kan harus antigen ya, antigen rata-rata kan yang colok kayak gitu kan.
Seberapa penting sih bagi politisi, khususnya politisi muda ini?
Ini mau diambil dari mana gitu kan.
Pelatihan yang diperoleh Rohani dari berbagai pihak.
Terus kemarin juga dibahas juga.
Nah, dengan lama, bayangkan seorang petugas pemilihan umum ini, yaitu KPPS atau PPS atau PPK ini, kan mulai dari jam 7 pagi ya, bahkan dia harus selesai.
Menolak transisi pembuangan sampah di TPST Piyungan.
Alam ini itu bukan untuk kita, alam ini itu hanya warisan.
Rasa bahagianya tuh nggak bisa diucapin gitu, nggak bisa dijelasin.
Pak Doni Monardo yang menargetkan bahwa tanggal 17 Agustus nanti COVID-19 ini terkendali.
Jadi pertimbangan politiknya masih akan banyak.
Alhamdulillah PKS sebagai juara.
Kepada hakim, wahai para hakim konstitusi.
Memang sejumlah epidemiolog dan pemerintah sendiri.
Jadi input yang sangat bagus buat kita supaya bisa menjadi wakil rakyat yang lebih sempurna lagi, yang lebih baik lagi.
Ramai dengan berbagai aktivitas warga. Di pasar ini, mulai dari tengkulak hingga pengecer datang.
Di tempat ini, kucing disabilitas tinggal di rumah yang bersih dan nyaman.
Tapi kita juga ingin aturan hukum itu.
Perusahaan yang telah menerapkan teknologi pertanian pinter yang menciptakan sistem pertanian yang berkelanjutan.
Kalau PR besarnya Indonesia.
Bahwa kita percaya dengan Mahkamah.
Kan nggak semuanya suka lauknya itu, nggak semuanya suka sayurnya itu gitu ya.
Mereka sedikit was-was apakah ini akan berdampak buruk untuk usaha mereka atau justru ini akan berdampak.
Dan juga sudah ada rencana evakuasi.
Jadi nggak tepat sasaran apa gimana?
Baru telat ngomongnya udah kena.
Mas Farid, seberapa besar atau seberapa sering sekarang frekuensi serangan Israel di wilayah Gaza?
Ya, saya kira kalau sosok beliau berdua sudah tidak diragukan lah ya ketokohannya.
Cuman kalau di tahun lalu.
Mereka itu punya tanggung jawab.
Orang juga kaget ngeliatnya anjing.
Opsi lain kecuali Gus Muhaimin maju terus untuk masuk di kertas suara Pilpres.
Artinya di situ juga akan ada Argentina nantinya.
Memang kita baru saja melaksanakan sahur untuk persiapan ibadah puasa.
Bayangkan kami masuk di sebuah penginapan yang memang sudah kami siapkan untuk beliau.
Dari tabungan pendidikan hingga tabungan haji.
Salah satu tempat pengembang biakan sulcata ada di Jakarta Barat.
Apalagi kalau mereka trading jangka pendek tanpa dibekali pengetahuan trading.
Lantas bagaimana dengan di dunia digital?
Melingkupi semua proses persidangan.
kita yang mereka tawaran
Saya penasaran apa fungsi kemalik sebenarnya.
Dari pihak kita sampai terakhir pun kita selalu berusaha membangun komunikasi.
Baiknya kita tanya langsung aja yuk.
Yang sempat marak terjadi, banyak sekali korbannya pada datang ke Komisi 11 dan Komisi 6 juga gitu.
Masih ribut juga, baru di terakhir.
Karena para ketua umum memiliki kedaulatan masing-masing.
Dan ini yang sesuai dengan standar.
Ya bayarkan, hitung sesuai berapa itu, perkirakan kalau udah pasti hitungannya misalnya.
Terus keluarga kita juga ikut didoakan oleh masyarakat. Dan terjun ke lapangan.
Dalam implementasi ya sulit.
Surf lifesavers and lifeguards are professionals who are highly trained to keep beach.
Ada yang diputar balikan lewat jalan Simpang Lampiri begitu.
Kita akan lihat untuk yang berikutnya.
Kita kembali ke masa lalu. Iya. Kita kembali ke zona waktu yang jauh sekali lah, intinya kayak gitu.
Maupun ekstruksi itu kan mekanik ya.
Karena sebenarnya kalaupun memang ada infeksi menular seksual,
Itu apa? Nah, perusahaan besar membantu yang kecil, membantu petani.
Pak, terakhir ini terkait dengan penemuan kali ini.
Ellen mungkin bisa diberikan tips begitu ya untuk memilih sektor-sektor mana saja.
Bagi perempuan serta laki-laki. You've got a number of factors that lead to high.
Apa yang kerjaan yang maksudnya saya tidak terikat terus begitu.
Jadi mereka ada pasar yang tetap yang bisa menjamin mata pencarian.
Bulat panjang seperti ini agar mudah dimasukkan ke mesin press sebelum dicetak.
Terutama ada omega 3-nya, ada zat besi, ada zinc.
Ya, kemudian sudah diralat kan.
Ini sesuai dengan sebetulnya apa yang sedang kita diskusikan di ASEAN.
Lalu kemudian pastikan sistem berdasarkan protokol yang sudah dibuat itu bisa dilaksanakan oleh para pihak.
Hingga mencapai 30 derajat Celcius. Peningkatan suhunya akan memudahkan proses pelarutan bahan.
Oh, kita tadi sempat berdoa untuk demi keselamatan. Tapi di telaga sendiri gimana?
Sebetulnya cincau ini akan mengeras dalam waktu 4 hingga 6 jam.
Tuh, kalau udah tinggal kita sajiin deh.
Kawasan wisata Gunung Bromo ditutup total untuk kegiatan wisata.
Makanan anak sulcata pun sama dengan induknya, sayur-sayuran.
Sekitar 10 menit kami menunggu di situ, lalu akhirnya anggota tim yang lain sampai.
Mungkin akan bosen karena kan daily ketemu orang yang sama.
Nah, ini kan mungkin sebentar lagi Lebaran juga nih berapa nih?
Dr. Jackie menambahkan, kunci pengobatan patah tulang terdapat pada tahap pasca operasi.
Buat yang negara-negara yang misalnya
Menjadi daerah wabah penyakit mulut dan kuku hewan ternak.
Kalau juga nggak ya nongkrong sama temen ya nge-game.
Berdasarkan rekomendasi dari dokter spesialis kulit,
Terbangun baik, ya berantakan.
Bagaimana Anda memenuhi kebutuhan sehari-hari?
Sebetulnya mereka mau buka itu sejak lama gitu.
Jadi kita menganggap bahwa berolahraga itu lebih kepada rekreasi, lebih kepada hiburan.
Di sini ada Mas Anugrah Perkasa, redaktur pelaksana cnnindonesia.com.
Ada nama Abraham Samad dan juga Bambang Wijoyanto, dia adalah Ketua KPK periode 2011-2015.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
Seperti kayak nguruk gini nih.
Jadi selain jaring pengaman sosial juga ada jaring pengaman fisik.
Oh, ini kalau misalkan dari sudut pandang psikolog tuh kayak gini gini gini gini loh.
Seperti layaknya pemesanan makanan secara online.
Ketua Nonaktif KPK Firly Bahuri ini tengah diperiksa oleh kepolisian pada hari ini ya Mas Yudi.
Tapi memang mutlak memang harus ada lembaga yang mengawasi.
Dibandingkan kalau investasi di sektor pendidikan gitu ya.
Ataupun tidak mau memakai data dari kementerian lain yang dianggap bukan punya mereka gitu.
Kalau hatu hatu hatu hatu kayak ada yang kurang.
Menuju ke arah kembali macan Asia.
Pisahkan sorghum dengan air rebusan.
Perjalanan pesawat ditunda sementara sampai besok 18 April.
Jadi kalau bagaimana pencegahan dengan PHBS, perilaku hidup bersih sehat.
Ya, jadi untuk upaya menurunkan kemacetan bukan beralih ke misalnya kendaraan pribadi berbasis listrik ya.
Nah, kemudian kalau dia dapat kesempatan kerja yang lebih baik, tentunya pendapatannya meningkat, ya kan.
Lalu innovative investment, perusahaan yang telah menunjukkan kreativitas yang luar biasa dalam strategi investasi ataupun model pembiayaan mereka.
Kemudian belajar mengenai upacara.
Boleh dong kita breakdown mungkin ya.
Dibantah nih oleh Pak Magdir, tapi kan publik.
Terus selama UMKM terkena
Begitu di daerah itu.
Dan kondisi saat ini per Oktober ini udah cukup murah secara valuasi dan secara harga untuk Astra International.
Dampaknya pertama kita nggak boleh keluar rumah.
Harus dua periode dong berarti kalau kayak gitu.
Nah, yang vaksinasi akan adalah menjadi hal lainnya ya.
Nah, jadi singa-singa ini diberi makan bukan hanya daging ayam saja, tapi juga daging sapi yang jumlahnya dalam sehari untuk satu singa ini sekitar 6 sampai 6,5 kg.
Pemerintah menerapkan sebuah kerangka pemberian izin.
HECS dapat menjadi bagian dari beban pajak yang lebih luas.
Dengan alat khas patrol, gong, kenong, dan lainnya.
Kewaspadaan terhadap perilaku hiu mungkin perlu diingat.
kebanyakan kebanyakan kekerasan seksual di australia dengan pendidikan
Kalau menurut saya pengungkitan lagi itu mungkin dampak besarnya pada ibu ya gitu ya.
Yang pertama jadi lebih mudah ya dan tahu triknya deh.
Fu mengaku nekat menyayat korban dengan cutter.
Nanti kan teman-teman dari ya negara-negara maju kadang-kadang bilang.
Kita never give up karena gimana pun juga rally masih panjang.
Para pedagang seragam di kawasan Pasar Kosambi yang berada di Jalan Ahmad Yani, Bandung mulai ramai.
Masukkan berondong beras dan aduk merata.
Tidak cuma wortel dan tomat, masih banyak buruan Ratna di pasar untuk melengkapi dagangan.
Misalnya untuk awet muda, untuk supaya penyakit kita dijauhkan dari segala macam penyakit, enteng jodoh.
Di San Francisco, seekor robot kucing bernama Nushi dipamerkan.
Berarti semua yang ke sini harus bawa ronsen atau gimana?
Jadi ada program Kartu Prakerja untuk upskilling dari skilling, dan banyak lagi program lainnya di berbagai kementerian lembaga.
Jadi mereka bisa lebih mudah karena ada catatan kas masuk mereka setiap harinya berapa.
Resources like this can definitely help to understand what is.
Mudah-mudahan para asisten nanti dengan Pak Sekdanya bisa membackup.
Rupiah. Untuk menikmati setiap wahana, kita harus membayar dengan biaya yang berbeda.
Seperti buat keripik dan lain-lain.
Benar-benar nyari kamar kosong pada waktu itu di.
Serta warga lokal yang tak bertanggung jawab.
Tadi Anda juga merekomendasikan ada 3 instrumen investasi di masa pandemi ini.
Psikolog klinis dan juga content creator.
Anu, saya Natal besok, saya undur sore, Mbah. Oh ya silahkan, makasih.
Berarti ini salah satu pendekatan menuju 2024.
Anda dapat menyimak konten lainnya melalui katadata.co.id.
Gue udah lama banget gak ngecek soal coverage vaksin ya.
Iya, Kang Acep masih bicara soal bahasa simbol itu.
Dalam artian sebuah topik yang kita bisa akhirnya bahas bersama.
Bagi yang jenuh, dapat berdiri keluar gerbong untuk menikmati udara langsung.
Betul, berarti benar ya kalau kata sang ayah, politik tuh nggak boleh baper.
Taburkan irisan bawang merah dan cabai.
Kata beduk menurut generasi ketiga penerusnya Sulistyowati.
Bela bela daerah itu pertama kali pas poprov itu atau ada sebelumnya lagi?
Namun demikian itu sedapat mungkin nanti akan dicarikan solusinya ya.
Ban yang bagus juga berarti.
Di CNN Indonesia Newsroom. Prof, sudahkah sebenarnya ada diskusi internal IDI berkaitan dengan kasus hepatitis misterius akut ini?
Melalui pendekatan-pendekatan yang lain.
Bus beroperasi per Senin 25 Juli.
Baru bangun. Iya, makanya kalau udah lupa gitu udah nasib banget.
Nah, apa yang menyebabkan Indonesia tidak mempunyai
Dikali let's say gajinya 5 juta rupiah ya.
Segini kayu bakarnya butuhnya banyak.
Ya, itu yang menurut saya ini ya.
Bahkan dalam tradisi Madura, Idul Adha menjadi pembuka segala kebaikan sehingga ada banyak rangkaian acara yang digelar.
Dan sektor kesehatan itu penting.
Jadi nggak perlu neko-neko, nggak perlu gengsi, nggak perlu, ya udah butuhnya cuma ini aja.
Walaupun tidak akan sebesar Israel Palestina.
Tidak akan memiliki apa pun untuk utang siswa.
Saya ingatkan sejak Maret 2020 lalu.
Para pekerja yang bekerja di kawasan Bendungan Hilir atau Benhil Jakarta Pusat.
Ke MK dalam perkara sengketa Pilpres 2024 ini?
Cabai, bawang, dan tomat direbus terlebih dahulu.
Sempat berubah secara drastis.
Untuk parents juga kan kalau untuk menemukan yang hal-hal kayak gitu, tenangin diri dulu gitu.
Kan Pak Presiden kadang-kadang suka ada agenda yang di luar resmi nih Pak, tiba-tiba bergeser ke mana.
Itu cukup mantap kalau kita betul-betul mengharapkan return besar ya.
Itu dibandingkan pada utang.
Jadi kalau misalnya Golkar itu sekarang punya yang namanya Golkar Institute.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
Lu udah menjadi warga Nusa Dua Bali ya.
Batangnya, buah kelapanya, sampai daun kelapanya.
Untuk membantu meminimalkan risiko serangan ikan hiu.
PUPR itu ada beberapa sodetan-sodetan yang harus.
Mengatakan babi kutil Bawean lebih aktif pada malam hari atau nokturnal.
Anggota KPU Jawa Timur, Insan Kuryawan menyatakan.
Kalau nggak olahraga gitu aja sih.
Dua orang yang berjasa dalam membangun fondasi PSSI.
Kita harus melihat gimana komposisi domestik kedua negara ini.
Anda bisa berkunjung mulai jam 4 sore.
Our generation are going to be one of the most indebted.
Kita harus memiliki yang namanya dana darurat.
Terus yang paling penting sih jangan diselimutin.
Yang nanti malam akan bertanding ada Indonesia melawan Irak di atas kertas.
Itu yang sekarang ini menjadi salah satu capaian dari G20 adalah Global Taxation Agreement.
Enak sih karena variatif ya. Cuma kalau untuk Sunda kayaknya paling ada di sini aja sih.
Ya, bahan untuk seragam SMA putih abu-abu pun untuk kualitas premium satu setelnya berkisar Rp100.000. Iya.
Karena tentunya menimbulkan konsekuensi medis kalau tidak ditangani dengan baik.
Kemudian ingin dikatakan oleh.
Dan sekali lagi pada anak-anak yang terinfeksi ini usianya di bawah 5 tahun.
Yang telah memberikan kepercayaan kepada saya.
Salah satu wilayah konservasi terumbu karang terbesar di Indonesia saat ini ada di Kecamatan Nusa Penida, Kabupaten Klungkung, Bali.
Lalu, benarkah saat demam tidak boleh mandi?
Tentu kita juga harus bisa menyesuaikan dengan kemampuan para pejabat ini, Bu Menkeu misalnya.
Pemerintah juga sebenarnya sudah melakukan berbagai program penanganan hingga penggusuran.
Antara satu bank dengan bank yang lain saat ini mirip-mirip suku bunganya, tapi bukan berarti nggak ada perbedaan.
Bung Akmal, terima kasih banyak sudah berbagi perspektif.
Sebagai upaya konservasi, pemerintah memperbaiki dan melindungi habitat satwa ini.
Nah, kalau orang ini tidak bisa mengatur waktu, kan kalau hidup normal itu kan setiap 7 jam, maksimal 8 jam harus istirahat dulu.
Genangan air di kota Sampang ini sudah mulai surut, tapi ketinggian air masih sekitar 30 hingga 50 cm.
Gangguan tersebut terjadi lantaran adanya ketidakseimbangan sinyal.
Nyaman sih kalau untuk cewek-cewek, khusus cewek ya gitu, nyaman lah, aman gitu.
Habis gitu sejak waktu itu ada suka kering-kering kan.
Bener-bener. Nah itu pas gue ngeliat foto lo yang di Taiwan nih kayaknya.
Ya Pak. Nah, ini rusak kan? Nah, rusak kan.
Saatnya Salma berjemur sambil makan pagi.
Yang dijuluki Ratu Rally dari Republik Ceko berhasil merangsek di posisi kedua klasemen sementara.
itu yang kaitannya juga salah satunya adalah adanya terjadinya interaksi antara orang yang
Supaya nanti yang dari Aceh dan dari Jawa Timur itu tahu whole genome-nya.
Per 8 Februari 2022, Dwayne Johnson mengantongi total penghasilan hingga 270 juta dolar atau sekitar 4,2 triliun rupiah.
Di antara susunan atap itu ada pembatas dengan hiasan terawang bermotif geometri.
Rifaiyah, Bungsanah, dan Hokosan.
Boleh nggak sih dibagi apa ya, kayak pengalaman kisahnya aja gitu ya. Nah.
Nah, ini supaya nggak gosong, ini cara ngaduknya harus cepat.
Dan juga ada karena banyaknya kendaraan bermotor, jadi kendaraan-kendaraan milik rumah sakit.
Ini pertanyaannya tidak pernah selesai ditanya ya.
Mereka punya banyak sekali kemampuan untuk berunding bahkan di level internasional misalnya.
Nah, dia tuh udah kontak Pak Ustadz, udah kontak istrinya, udah kontak asistennya, ditolak.
Maka itu tidak masuk di dalam petugas ini tidak boleh.
Sebagai bendahara negara, tentu kita dihadapkan pada pilihan.
Dalam perjuangan anak muda.
Botolnya dilepas, dibuang ke situ.
Namun, sebagian pakar yang ada berpendapat bahwa menara yang berbentuk meru menimbulkan dugaan bahwa bangunan candi ini juga berfungsi sebagai tempat pemujaan.
Diminta A, B, C harus begini ya, harus begitu ya.
Kalau kita sih sekiranya paling.
Untuk menurunkan suhu tubuh putra sulungnya tersebut,
Ini karena bedil, tembak-tembakan, dor-dor-doran.
Jakarta cukup punya keunikan.
Jauh merosot dibandingkan puluhan tahun silam.
Tidak perlu membutuhkan waktu yang lama, jika memang sudah terdaftar maka akan keluar data bahwa produk ini sudah melalui uji laboratorium.
Yang memang memicu ketiga penyakit yang memang sangat mudah dipicu oleh ketiga itu.
Kali gaji per bulan untuk mereka yang sudah bekerja lebih dari satu tahun.
Aku tertarik banget dari dulu tentang literasi dan kenapa milih toko buku yang kecil ini.
Ini kurang lebih sudah.
Beberapa tokoh politik kemudian juga sudah merespon.
Sejumlah analisa mengemuka soal berbalas serangan ini dapat memicu keikutsertaan sejumlah negara lain untuk berperang satu sama lainnya.
Sulcata berasal dari bahasa Latin sulcus.
Peraturan ini dibuat berdasarkan Surat Edaran Kementerian Perhubungan Nomor 112 Tahun 2021.
Terjadi kenaikan harga pangan.
Tapi sebelum kita masuk, saya tunjukkan fasilitas-fasilitas yang disediakan oleh negara.
Sedikit ada kendala tadi kita pecah ban.
Kemudian si bola-bola ini kita lumuri dengan saus teriyaki.
Robot juga berperan tahun ini dalam industri makanan dan minuman.
Unit yang tergolong kecil dengan kapasitas 2.500 liter air saja. Sebab dari informasi yang
Ya, kami berharap sih Ade dan Mas Kaesang jadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah.
Ia sebarkan ke warga yang tertarik dan juga anggota kelompok wanita tani RW 05.
Tapi terhadap rumah sakit itu terus berjalan gitu.
Mas Buset, karena tadi sudah disinggung soal RUU PDP.
Maupun kepada ibu dan keluarga yang terlibat di dalam satu kondisi atau insiden ini?
Jadi karena kalau kita lihat studi tour itu juga membawa manfaat.
Kita masih berada di Tarempa, kita ada di Pelabuhan Tarempa.
Utang pelajar mereka berpengaruh besar.
Biasanya, restoran-restoran khas Tionghoa selalu menyajikan menu ini di bulan Januari dan Februari.
Yang pertama adalah Jawa Barat sebanyak 13 orang.
Saya kira yang salah satu syarat penting untuk perjalanan kan adalah.
Baik, Mas Nino, saya ingin beranjak ke soal bagaimana respon dunia yang cukup reaktif.
Atensinya lebih besar ke DKI.
Jadi dimodalin untuk menambah kapasitas produksinya.
SPM adalah 15 menit sejak aduan diterima. Di beberapa titik kendaraan kami terhambat.
Ya, itu salah satu ya, salah satu pertimbangannya.
Juga belum terlalu menjadi perhatian gitu ya.
Untuk saat ini, penggunaan aplikasi Peduli Lindungi baru diterapkan untuk gedung rektorat.
Pertama PR-nya adalah tidak bisa lepas dari PR kemacetan.
Antara lain potensi kecurangan, politik uang, kampanye negatif, sampai konflik perguruan silat yang rawan ditunggangi.
Artinya apa? Artinya Pak SBY tidak bisa memisahkan dirinya dari lukisan itu.
Ini akan atau mematangkan kamu untuk menjadi lead utama dari Penyalin Cahaya ini.
Dan itulah kenapa di tes positivity rate-nya hasilnya.
Bulan Ramadan adalah buah korma.
Kalau ini kan langsung praktis.
Berkat program penghijauan dari ide rohani.
Dengan menggunakan benih lupuna, pasako, dan kayu ulin.
Ya, tentu pertama kita harus mengapresiasi ya bahwa Dewas ya berani mengungkap kasus ini secara terang.
Tapi paling dikit sekarang ini banyak investor-investor yang ngeliatin, eh, ada ya perusahaan itu ya?
Tidak ada satupun yang membuat PKB tidak optimis dengan bergabungnya dua partai PAN dan Golkar.
Nah, tapi ya kita juga nggak tahu ya.
Tapi kita akan simak pernyataan lengkap dari Tumpak Hatorangan.
Jadi kita itu merasa keberatan lah, pusing.
Dan kapasitasnya hanya 50%.
Di alam, satwa dan tumbuhan saling berinteraksi.
Dr. Butcher mengatakan bahwa di New South Wales.
Dan juga tidak menggunakan bahan bakar fosil.
Salah satunya ada sambal rampai yang menjadi favorit para pengunjung.
Kalau latihan beban maksudnya itu kan kita semua dimulai.
Bahwa bisa cepat surut dan juga warga bisa beraktivitas kembali, kembali ke rumah mereka juga bertahan begitu ya.
Udah bisa di, nah berarti dia udah nggak terlalu lengket dan bisa masuk ke proses berikutnya.
Ada paprika powder, ada Cajun spice, pesto, thyme, dan butter.
Ia menyambut baik kerangka tersebut sebagai salah satu cara memberikan kesempatan diskusi.
Gigit juga dia. Salah satunya ular, segera hubungi petugas damkar.
Pemirsa Ragam Kuliner, tadi saya sudah makan di lokasi pertama.
Atau pesan-pesan yang benar-benar dijadikan pegangan juga buat.
Perang Topat hanya dilakukan sore pada hari ke-15 bulan ke-7 penanggalan Sasak.
Seperti es teler, es campur, hingga es buah.
Kegiatan sahur para petugas pemadam kebakaran di sana?
Tapi diperpanjang lagi 20 tahun. Oke lah. Kemudian diperpanjang lagi 20 tahun. 20 tahun sudah habis.
Karena kemarin saya mendapat informasi mereka diajarkan menjahit sendal hotel seperti itu.
Rekomendasi kita bubur telur.

Padahal tadi panasnya pol.
Salah satu syaratnya adalah tidak ditemukan virus hepatitis A, B, C, D, dan E.
Aduh, enaknya ke mana nih? Dokter apa tukang urut ya?
Jadi supaya domestic market kita kuat.
Dalam bus siang ini. Fasilitas bus antar provinsi ini juga terbatas. Tidak ada toilet, wifi, atau
Dan ini ada beberapa yang sudah kita chop sebelumnya.
Ini lebih ke penggugah atau perangsang.
Suasana lalu lintas di Jembatan Suramadu pada Rabu siang ramai lancar.
Mungkin orang suka ngemil juga, ya musim hujan, termasuk kayak saya.
Nah, tentunya kami berkoordinasi dengan Kementerian Luar Negeri ya.
Sampai ke kisah-kisah inspiratif.
Itu yang mencoba Rentique itu nggak hanya sekedar berpartisipasi untuk sustainable fashion.
Bagi yang waktunya terbatas, tidak perlu khawatir karena hanya memerlukan waktu 4-5 menit saja.
Lalu siapa sih pemilih kita? Siapa pemilih PSI?
Ya itu selain over capacity juga ya.
Tetapi di dalam perebutan kuasa.
Oke, yuk kita akan lanjutkan obrolan ini.
Lah, barusan loh kita wawancara orang.
Nah, makanya kita pengen tahu langsung nih, kita bawa langsung untuk ngelihat bagaimana sih cerita-cerita dari mereka.
Di sisi lain, dengan menyewa pakaian, kita juga bisa membantu mengurangi polusi.
Terima kasih Yudi Yudawan dan juga pemirsa.
Penasaran? Saya juga langsung mau coba. Let's go.
Partner berjuang yang hebat.
Seberapa penting sih sex education sejak dini?
Tetapi mungkin tidak banyak yang tahu bahwa penjual lumpia tidak membuat sendiri kulit lumpia.
Menjadi sesuatu hal yang tidak sesuai.
Bisa berjalan dengan lancar ya Pak ya.
Dan itu perlu banget. Perlu banget.
Sehingga ibaratnya ketika dia tidur sekalipun.
Sebenarnya kalau misalnya hak orang untuk membeli kendaraan pribadi.
Bukan cuma oke, ya udah sudah selesai, bye bye gitu ya.
Sumatera Utara, Jawa Barat, Sulawesi Utara, dan Papua.
Tetapi secara periodik tiap hari tempat ini.
Untuk bisa berkonsentrasi belajar, ada teknik khusus yang harus dilakukan.
Mau yang masih pacaran, mau yang tunangan, mau yang sudah menikah.
Hampir seminggu sekali, Jordi menyelam ke kedalaman 5 hingga 10 meter untuk menanam karang di media kubus beton yang telah ia siapkan sebelumnya.
Mulai dari mesin hingga kelistrikan seperti lampu,
Itu kan termasuk membuat orang misalnya beralih, memaksa orang beralih untuk ke kendaraan umum gitu.
Jadi ini menjadi posisi PKB tetap optimis bahwa Gus Muhaimin akan bersama-sama dengan Pak Prabowo menjadi pasangan presiden dan calon wakil presiden.
Penelitian terbaru dari Mark Warburton di University of Melbourne.
Kemudian juga setelah mereka turun dari backbone public transport itu, mereka ke kantor atau ke mall atau ke mana itu aksesnya seperti apa gitu.
Jadi dari bandara itu sekitar 2-3 jam masuk ke dalam.
Jadi semuanya nggak ribet gitu loh.
Pergerakannya karena memang macet total.
Kalau buat ke sekolah sih kayak nyalurin doang sih.
Kemungkinan dapat terjadi atau tidak itu?
Firly Bahuri salah satunya telah ditetapkan sebagai tersangka kasus pemerasan terhadap ex-Menteri Pertanian Syahrul Yassin Limpo.
Utang para mahasiswa Australia akan melonjak sebesar 4,5 miliar dolar tahun ini.
Nah, jadi pesanan saya sudah digoreng, tidak nyampe 10 menit, langsung aja kita cobain.
Ya, mungkin porsinya udah pasti lebih banyak.
Para petugas juga melaksanakan sahur bersama di kantin dengan makanan yang telah disiapkan.
Nah, kemudian cerita-cerita yang masuk dari warga itu diverifikasi oleh PKK di sekitar.
Yang mengandung bahan berbahaya.
Itu kan kalau bahasa fikihnya kitabnya itu kan musafir ya.
Yang berasal dari tanah gersang di benua hitam.
Nah, jadi buat Anda yang mencoba.
Sebagian besar bansos itu.
Kupas terlebih dahulu kulit bawang putih sebelum dihaluskan.
Maksudnya kalau dibandingin sama Indonesia nggak terlalu beda jauh lah.
Mendalami rasa keadilan yang tumbuh.
Jadi kayak so far sih tidak mengganggu sama sekali gitu.
Jadi gini, selama pandemi itu kan.
Bukan yang sifatnya masif.
Di Bantul punya program namanya.
Kini, dengan bantuan modal usaha.
Kalau nanti lembaga pengawas perlindungan data ini
Selanjutnya, sesuaikan pilihan kita dengan kemampuan finansial.
Setelah larut, tuang gula cair ke wajan berukuran jumbo.
Iya, dari kecil memang paling tinggi sih satu kelas gitu.
Banyak orang dia nggak punya edukasi, dia masuk ke saham.
Para peneliti di Universitas Cambridge mengatakan.
Ya harapan saya sih sederhana aja.
Jadi bersikap terbuka ya.
Oke, Pak Nahar, tadi seperti yang Pak Jasra sampaikan.
Program ini. Oh, gara-gara itu ternyata ya, takutnya juga ya salah satunya.
Di masa pandemi COVID-19, Anissa mengaku dirinya semakin waspada jika ada anggota keluarganya terkena demam.
Kami sedang di Wisma Dr. Jose Riza milik Mercy di Gaza.
Keintiman, berhubungan intim dengan pasangan ya di sosial media dengan bahasa yang gampang banget kita cerna.
Bisa menikmati seluruh nilai tambah.
Bumbu rendang terdiri dari cabai halus merah, jahe, bawang merah, bawang putih, lengkuas, serai, dan kemiri.
Jadi itu kan kayak bisa mengurangi konflik lah gitu.
Dari pertama kali sampai titik sekarang ini 2020.
Untuk saat ini kondisi listrik ada sebagian yang sudah dinyalakan.
Dan kita juga kan udah semua ngerasainnya kesel banget nggak sih lagi liburan.
Tentang mereka yang mewarisi tradisi leluhur.
Yang benar masa jabatannya 5 tahun nih Pak. Atau ikut memeriahkan pesta politik.
Setelahnya babi kutil Bawean mengeluarkan feses yang bisa menjadi pupuk bagi tumbuhan.
Dan yang paling penting buat timnas saat ini adalah kalau kita bicara apakah kita bisa menang.
Terima kasih dua orang narasumber yang sudah bergabung.
Tapi mereka itu sudah berani gitu.
Ukurannya bervariasi, ada yang seperempat kilogram, ada yang setengah kilogram, dan 1 kilogram.
Karena memang ternyata waiting listnya cukup banyak di sini.
Dan sebagai orang yang pihak ketiga gitu, masyarakat lah yang paling tahu gitu kekurangan kita ada di mana.
Rekan-rekan kita yang penghasilannya informal gitu loh.
Mustafa juga menegaskan penyakit mulut dan kuku ini tidak menular ke manusia, namun menular ke sapi yang berusia di bawah 3 tahun jika tidak segera ditangani.
Kita menggunakan alat bantu irisan.
Saya sedikit khawatir ketika mau naik.
Ketika market lagi crash.
Ada beragam hal yang menjadi bahan pertimbangan.
Untuk semuanya kayaknya dia udah terkenal sih.
Jadi nanti siapa yang terakhir dia harus dihukum dengan sedikit push up.
Tentang bagaimana mewaspadai hiu.
Pesan-pesan saya itu untuk teman-teman saya yang sudah bergabung di Dapur Mak Demplon.
Tracing yang juga optimal atau setidaknya memadai.
Aduh, coklatnya udah ke mana-mana ya lumernya.
Konsep penyewaan tak hanya satuan yang dimulai dari Rp80.000 per hari.
Jadi kami anggap itu biasa, lalu kami sampai ke atas itu masih hujan juga malam-malam ketika kami mendirikan tenda.
Yaitu ceker tanpa tulang.
Ini flek yang terkena sinar UV dan efek dari merkuri gitu.
Sehingga hiruk pikuk.
Kalau kemudian kami menangani sendiri tentu tidak mungkin.
Jadi kita lanjut aja dulu sampai ke pos Paninjauan karena di sana ada bekas warung yang mana kita bisa berhenti di tempat yang aman dan safety.
Nah, tapi nggak cuma dua itu aja, tapi penting juga ada passionnya. Passion inilah yang kita ngobrolin hari ini.
Orang Madura memaknainya sama dengan apa yang diajarkan di Islam.
Kebetulan juga dia kan baru selesai dari.
Misalnya di tempat-tempat usaha rumah makan dan juga aktivitas para pengemudi ojek baik online maupun pangkalan ini.
Seriusnya juga kelas 2 SMA gitu.
Jadi trauma anaknya gitu, takutnya.
Ke Kementerian Investasi dibawa sama Pak Bahlil.
Bicara udara, bicara nggak ada carbon emission dan lain-lain.
Meski keduanya belum lama dekat dan menjalin hubungan.
Berkaitan dengan acara Nyepi atau rangkaian acara Nyepi hingga tanggal 11 Maret di DKI Jakarta.
Salah nggak buat Cece atau gimana?
Nih, kalau ditaruh begini tuh.
Kesabaran jadi kunci untuk membuat tepung singkong.
Sekali lagi, karena testing inilah yang
Sementara sejumlah jalan ini masih ditutup karena banjir masih tinggi.
Maka itu akan menjadi target kami.
Bicara tentang demam, beragam cara dilakukan untuk menurunkan suhu tubuh.
Kasurnya modelnya ini apa? Kayak tingkat gitu banyak gitu kan.
Kalau misalkan tidak hati-hati kita jaga.
Bisa-bisa adonan berjamur dan tidak bisa dikonsumsi.
Nah, itu yang selalu kita update sih untuk bisa bertahan sampai sekarang.
Minggu kemudian di saat perang ini.
Zanjabil Al-Ayubi, relawan Mercy.
Kondisi Aska Maulana Malik kini lebih baik dibandingkan saat ditemukan pertama kali Rabu 23 November kemarin.
Karena pertama peningkatan ini sebanyak 267 kasus yang kita dapatkan itu sebenarnya masih sangat jauh dengan kondisi saat pandemi.
Tidak bisa melakukan proses seleksi sehingga semua harus putar balik, semua harus kembali ke rumah.
Lambat laun mereka akan bleaching, memutih.
Kan anak muda nih biasanya didominasi sama investasi juga kayak reksadana, saham, dan lain.
Salah satu impact negatif dari teknologi adalah.
PKB sudah memiliki opsi.
Memberikan himbauan untuk tetap di rumah aja agar tidak apa ya, agar kita tidak terjebak banjir.
Dan bumbu kuningnya gurih.
Artinya putusan MK itu.
Apakah memang komunikasi kalian berdua udah oke atau belum?
Sepaket itu kita masih uji lab.
Jadi dana reses itu adalah dana yang harus dipakai oleh seorang anggota DPR untuk konstituennya selama masa reses.
Berupa komisi, bisa berupa overriding.
Yang kedua adalah memang kalau kita lihat.
Kita fokusnya ke Pilgub begitu ya Pak Yusak.
Hasilnya, mie mengembang dan berwarna kuning dan saat dimakan rasanya gurih.
Atau kamu jadi artis paling terkenal, papa nggak bangga.
Terus mana lagi nanti yang harus ditahan sebagai jadi sektor pemukiman gitu.
Tergantung seberapa banyak jumlah bumbu yang diinginkan.
Tapi bagaimana THR itu dikembalikan lagi kepada perusahaan dan juga pekerja di perjanjian kerja yang diberikan di awal awal bekerja ya.
Berikut perkiraan sejumlah kerugian yang kami himpun dari berbagai sumber.
Kita bukan di wahana dunia fantasi loh ini. Iya.
Gitu loh. Iya sih kalau kita lihat di India.
Yang pertama adalah mengembalikan kekenyalan kulit sapi yang telah dikeringkan.
Kita akan ulas yang pertama adalah Antasari Azhar, Ketua KPK tahun 2007 hingga 2011.
Karena telah dinilai sukses mengantarkan gubernurnya sebagai calon presiden.
Sampai 3 miliar. Itu standarnya.
Karena kan permintaan lagi banyak ya. Jadi mau nggak mau kita ngudak buat proses produksi.
Malah daripada nggak ada sama sekali.
Open ya untuk yang kayak.
Dan tadi Bapak menyebutkan bahwa belum ada pneumonia yang seperti terjadi di Tiongkok ini di Indonesia.
Pastikan gitu. Satu itu. Kedua,
Ini kan sudah berulang kali juga sebenarnya kan.
Oh ya, tadi di SS3 ya. Ya.
Makanya kita harus berinovasi selalu untuk bisa thinking out of the box.
Tapi dengan keberhasilan yang sekarang kita rasakan.
Hingga kini, Pasar Cimol pun identik dengan Gede Bage.
Pakar Hukum Tata Negara Universitas Andalas.
Bagi yang pernah ke Solo, tentu tidak asing lagi dengan sosis Solo.
Beruntung terdapat sumber air di dekat lokasi kebakaran yang dapat digunakan untuk memadamkan api.
Saya baru pertama kali belajar untuk memerah sapi, tapi yang versi pakai alat.
Ya, untuk sekitar Rumah Sakit Indonesia memang ada.
Kecuali nanti jika ada hal-hal lain.
Ini kita harus mempersiapkan kondisi keuangan kita seperti yang tadi Anda katakan.
Ini begini, yang rawan banjir ini, ini, ini.
Saripati singkong yang sudah mengering akan masuk ke proses penjemuran.
Kita serahkan kepada masyarakat lagi-lagi.
Apa yang ini kemungkinannya sih melebarkan defisit tadi utang ya.
Ketika satu wilayah satu negara.
Ketika gajah mengibas-ngibaskan telinganya, artinya gajah dalam keadaan tenang.
Jadi begitu pentingnya testing ini.
Sehingga tidak berimplikasi pada penurunan daya beli.
Betul. Jadi kalau lihat kasus di Tiongkok itu memang mayoritas itu anak-anak yang kena ya, anak-anak yang kena.
Jadi kalau untuk kasus-kasus mutilasi yang sifatnya adalah payment murder atau pembunuhan bayaran biasanya dilakukan secara sistematis.
Buset mengatakan soal kegagapan pemerintah.
Ya, kalau kita baca dari apa yang disampaikan oleh WHO ya, karena kemudian kita melihat dari data kita, tingkat keterisian perawatan rumah sakit akibat COVID itu kita masih sama.
Hiu putih lebih banyak terlihat di sepanjang pantai.
Sehingga itu anggarannya itu bisa mencapai.
Kini Rohani dibantu oleh 10 orang dalam mengelola taman.
Namun di sisi lain, mobilitas warga yang tinggi berpotensi membuat inflasi pangan.
Jadinya kayak, gue lihat itu sering banget deh.
Berikutnya, kita bergeser dampak kebakarannya.
Sekali lagi kita himbau kepada warga.
Perbedaan bisa dilihat di bagian leher dan lengan baju.
Saya coba mengendarai motor dengan keranjang belanjaan yang pastinya berat.
Kebutuhan sehari-hari bagaimana Anda memenuhi itu?
Nah, garlic itu masuk terakhir karena dia cepat gosong.
Untuk menaikinya, kita harus membeli tiket seharga 100.000 dan tiket masuk area museum Rp20.000.
Itu ya, itu udah artinya sudah semakin sukar ya.
Hanya sampai kepada meminta yang bersangkutan untuk mengundurkan diri.
Masih di area BSD Extreme Park ini, ada food court yang menawarkan aneka menu makanan.
Pertama tadi ada yang ngomongin kesehatan, itu penting juga tuh.
Aku nggak tahu ini apakah bisa dikatakan denial.
Pemberian vaksin ini diharapkan mampu menggairahkan kembali industri.
Kerupuk Padang memang cocok dipadukan dengan aneka.
Karena jangankan membuat target yang tepat ya.
Nah, ini bagaimana caranya aparat bisa mengerti aturan main dalam pertandingan sepak bola? Ya.
Adapun Cina menempati posisi pertama dengan PDB mencapai 30,6
Selain agar mereka tetap berkegiatan yang positif, unsur mempertahankan budaya Nusantara tetap mereka junjung tinggi.
Unsur pemerintah presiden dalam hal ini.
Dan yang unik adalah ketika seseorang ingin melihat ikan ini,
Sampai dengan nanti waktu yang belum ditentukan.
Ya, karena ini aplikasi Peduli Lindungi adalah aplikasi dari pemerintah ya.
Yaitu kartu keluarga, KTP, dan juga paspor.
Semua. Emang lu main posisi apa berarti sekarang nih?
Ingin mencoba, tapi tampaknya tadi sempat kelewat nih.
Sajian berminyak tentu bukan hanya nasi minyak ini.
Satu Indonesia juga penasaran gitu ya.
Perkembangan online food delivery kan semakin lama semakin berkembang pesat ya Mas ya.
Karena kan kita harus tetap happy dong biar otaknya fresh terus.
Pastikan Anda hafal jenis jenis bumbunya ya.
Dan meski dianggap hama, babi kutil Bawean juga menjadi pengendali hama.
Pepatah lama mengatakan bahwa hanya dua hal yang pasti dalam hidup, yaitu kematian dan pajak.
Selamat malam waktu Indonesia atau sore waktu Dubai, Mas Otop.
Jadi lebih paham, sudah lebih bijak, dan tentunya sudah lebih mawas diri.
Di wilayah RW 05 Sunter Muara.
Kadang-kadang kan kita ngerasa, oh ya mesti jago nih.
Rafael menjadi tersangka atas kasus gratifikasi di Kementerian Keuangan.
Pemburu bus mengabadikan bus di jalan tol.
Ada aja nggak pakai masker kan gitu.
Pada siang hari, mereka banyak diburu.
Hal ini untuk membersihkan bakteri atau kotoran dalam hidung.
Ilmu dari ibu kota terus pindah ke pusat.
Tetapi kita masih juga bersyukur karena angka ini jauh dari tahun.
Diminati masyarakat karena tergolong murah, mengenyangkan, dan praktis.
Gara-gara ya itu tadi, kualitas susu kemudian terkena kontaminasi juga dari.
Kita kan sudah juga menyatakan bahwa endemi sudah di depan mata begitu.
Nyalon RT mah nggak usah ngadu.
Nah, bagaimana kemudian bagi para pekerja yang masa kerjanya ini masih kurang dari satu tahun?
Aguswal juga berinovasi dengan menjadikan masjid sebagai lokasi wisata.
Tapi nomor satu saya selalu menganggap bahwa.
Kontrakan tempat tinggal yang seharusnya memudahkan orang untuk mencium bau tak sedap yang dikeluarkan.
Cabai keriting dan cabai rawit merah.
Lalu bagaimanakah sosok muda ini membuktikan kinerjanya?
Oh ya, kita diminta untuk memberikan suatu pertimbangan dan prasyarat untuk.
Yang memang punya dampak long term ya.
Semprotan kimia sering kali digunakan untuk menghalau hama dalam rumah.
Ada tiga poros tadi dikatakan oleh Pak Yusak, Anda bisa memilih deh dari antara RK atau Pak Zaki.
Dan seberapa perlu juga koordinasi yang akan kita lakukan.
Apa pun itu, beliau pengen kita jadi
Dikemasnya harus pas lagi panas-panas.
Terdapat beraneka ragam bumbu yang digunakan.
Di Desa Laingpate dan Desa Pumpete.
Jangan sampai ada kegiatan yang tidak mengenakan atau hal-hal yang negatif.
Upaya sedang dilakukan untuk meredakan situasi. Australia does have a shortage of teachers that has been 10 years in the making, and it will take time to fix.
KPK juga sudah menyebutkan mereka tengah saat ini mendalami peran-peran dari Rafael Alun Trisambodo.
Nampak segar dan menggiurkan ya.
Kalau perawatan binturong nih gimana Pak?
Mempunyai beragam strategi untuk mengurangi insiden ikan hiu, mulai dari program pendanaan dan pemantauan hiu, pemasangan drumline dan jaring hiu, hingga penggunaan.
Harusnya transport pakai P, ini pakai Udah ada yang ngomong kan.
Jadi misalnya kesusastraan, gardening, bisnis barangkali ya, UKM gitu ya.
Mungkin Anda bisa gambarkan kepada kami atau berikan kami informasi bagaimana kondisi terkini di Gunung Ruang yang Anda ketahui.
Realitanya kan seperti itu, orang Indonesia kan banyak yang tinggal sama orang tua atau mertua gitu.
Untuk melihat langsung bagaimana isi dari rumah susun dengan harga sewa hanya Rp10.000 per bulan.
Humidity atau kelembaban dari daging tersebut biar nggak cepat rusak.
Kita baru pertama kali juga sebenarnya What the Fact.
Jadi nggak masalah ya Pak ya?
Dunia usaha suka nih yang stabil.
Jauh dari intervensi dan juga kontroversi politik praktis.
Yang pertama adalah komitmen. Oke, lo udah nikah, oke, lo commit gitu kan.
Ide untuk yang tumpukan sampah itu.
Nah, ini setelah nanti rangkaian acara Perang Topat selesai.
jadi bagi pkb itu adalah opsi yang harus diputuskan oleh keputusan muktamar
Di mana saat itu kita mengajukan Pak Adang dan almarhum Pak Dhani Anwar.
Yang memilih bertahan di bawah kolong jembatan.
Antasari Azhar bebas murni di tahun 2017, sebelumnya bebas bersyarat di tahun 2000.
250 saja itu. 250 ribu per satu batu.
Tidak hanya Yayasan Anambas, pemerintah desa, dan juga mungkin investor-investor yang ingin melakukan pariwisata di sini.
Nah, bagaimana sih THR ini diberikan?
Itu adalah yang mempunyai penyakit penyerta berupa kekebalan.
Pada 2019, Indonesia hanya mampu memproduksi sekitar
Itu betul-betul harus dilihat lebih holistik.
Rumput-rumput ini harus dicacah terlebih dahulu sebelum diberikan kepada aneka satwa.
Berasal dari Tangerang yang memang cukup sukses memimpin daerah sana.
Ya, kita bisa. Ya kan? Kan work from home sudah ada ya, himbau.
Jadi dalam peresean ini ada tiga jenis irama musik yang dimainkan ya.
Memang bergantung dari dana CSR untuk operasional kegiatan mereka sehari-hari.
Tahun 2020 sampai sebelumnya.
Maka dia harus minta izin, kemudian di dalam izin itu harus membuat proposal gitu ya, membuat.
Atas dedikasinya di bidang lingkungan.
Di belakang saya ini.
Semuanya sama kok, dibuat dari kulit sapi yang digoreng kering. Ada pernah lihat belum cara
Yang pasti kita berburunya malam atau pagi.
Kulit lumpia terbuat dari adonan tepung terigu yang dicampur dengan garam dan ditambah putih telur.
Dan jangan lupa juga untuk follow dari Facebook, Twitter, Instagram, sampai ke TikTok.
Memang saling menguatkan sipil dan militer, santri dan tentara, Jawa Timur dan Jawa Barat atau Jawa Tengah.
Di antaranya menggunakan tempat tidur hanya untuk tidur, bangun tidur setiap hari pada jam yang tetap,
Usai pengajian, kakak kandung Erina, Nadia Gudono, mengungkapkan kebahagiaannya.
Pasokan air, listrik, bahan bakar makanan dihentikan.
Or ring a bell and put up a red and white flag and ask you to leave the water immediately.
Harus berhati-hati ketika menekan singkong dalam mesin parut jumbo ini.
Otot penting dilakukan secara terus-menerus agar membuat hidup di masa tua lebih sehat.
Nah, untuk membuat ini kita bahan-bahannya butuh apa saja, Chef?
Tinggi jaring yang digunakan sekitar 1,5 meter dan panjang sekitar 30 meter.
Sidang perkara, demikianlah putusan telah dibacakan.
Pak nih ya, itu berapa lama sih standar pelayanan minimalnya?
Kalau udah kayak gini kan yang dipertanyakan adalah prosedur.
Jadi sekitar 100 piece card per bulan sih baru mulai, yaitu starting gitu.
Dan hari ini dari 1000 liter susu sapi.
Saat sudah merasa salah pilih jurusan.
Tapi pertama-tama adalah memanaskan air sebelum kita mengaduk-aduk tepungnya.
Dan malah menemukan fakta yang lebih menghebohkan.
Udah beda banget sekarang.
Melakukan studi tour atau acara-acara di luar sekolah itu bisa tetap dilaksanakan.
Berdasarkan data dari Biro Sensus Amerika,
Berkaitan dengan selamatan, mereka punya budaya yang namanya selamatan, arbe.
Kita semua mendukung bahwa ada aturan hukum.
Pelaku tidak siap dan akhirnya terjadilah pembunuhan itu seperti itu.
Jadi semangat, kita gunakan kesempatan ini sebaik-baiknya.
Terus kita butuh 3 buah jeruk pongkam.
Mereka itu awalnya karena kami posisinya bertiga itu sebagai yang paling senior di tim itu.
Karena di satu sisi, misalkan Amerika kasarnya memberikan kertas kosong kepada dukungannya.
Karena bukunya bagus-bagus.
Ketika ada tingkat suku bunga di sana lebih tinggi di negara A gitu ya.
Ada juga yang menggantungnya di pohon agar mendapatkan buah yang banyak dan masih banyak lagi.
Plus pelatihnya itu juga punya klub kan.
Waktu 2 tahun lalu saya ingat itu untuk pajak pariwisata, hotel, restoran.
Dan bantuan subsidi upah untuk orang yang pendapatannya di bawah 5 juta.
Masih ada sekitar 93% lagi potensi di luar APBD.
Karena memang di undang-undang Dewas tidak diberikan kewenangan jelas.
Di Denmark juga terjadi, di Swiss.
Dan kami juga karena kami memang kegiatan dari Mapala Batara itu.
Komisi Pemilihan Umum telah menetapkan Prabowo Gibran sebagai presiden dan wakil presiden terpilih.
Dan 10 persennya atau 20% sisanya tuh bisa buat trading untuk saham-saham kecil.
Kita kenalan dulu yuk sama dua jenis.
Karena penulis menerbitkan sendiri bukunya, maka ada buku-buku yang tidak bisa ditemukan di toko buku besar.
Yaitu agar tidak kontak kepada orang yang sedang sakit.
Salah satunya yang dirasakan Niluh Putu Wira Astuti, pengusaha sabun cair berbahan dasar rumput laut yang berasal dari Nusa Lembongan, Bali.
Amerika kan, aduh, kalau gue pindah ke Amerika gitu.
Mungkin ya, 10 sampai 20% terhadap APBD.
Mungkin boleh closing statement dari Ines. Iya.
Namun belum tentu kandidat tersebut menang tanpa ada dukungan dari relawan yang bergerak.
Sehingga hukuman yang dijalani hanyalah hukuman 7 tahun dan 6 bulan penjara dengan status bebas murni.
Menu pertama, kue nogosari dengan tepung sorghum.
Yang kedua, kalau kita makan siang gratis, berarti kan sebagian besar rakyat kita tuh makan nasi gitu.
Serta jenis jenis karang yang bisa tumbuh di perairan Pulau Tidung secara otodidak.
Kan tidak ada bahasa orang Pulau tuh.
Karena di sini lampunya nggak begitu terang.
Ketika ada suatu bakteri atau virus atau parasit yang menyerang tubuh manusia,
Menetap di Bungkul, Surabaya, dia menyebarkan Islam sampai ke Gresik.
Itulah mengapa perlu diadakan coaching klinik untuk menambah jam terbang.
Jadi kalau kita ndak tarik, kerbaunya bakal nyundul ke yang di depan.
kecuali hanya memberi restu dan dukungan buat saya
Hingga saat ini tidak ada biaya yang dipungut untuk menikmati keindahan dan kesegaran di tempat ini.
karena sembilan puluh enam dari sektor informasi ini yang masih dipenuhi oleh sektor informasi ini banyak sekali reformasi institusional yang harus kita langsungkan gitu
Mengingat bahwa hal ini juga pernah berlangsung di tahun 2019 bahkan lebih banyak.
Bisa ada pengembangan energi terbarukan.
Antusiasme warga menyebabkan antrian yang cukup panjang.
Bahwa pekerja atau perusahaan yang sebenarnya bisa melakukan atau menghimbau karyawannya.
Dan tentu diskusi-diskusi tentu akan terbuka terus.
Melihat harmonisasi flora dan fauna ditambah juga dengan kearifan lokal masyarakat sekitar.
Berkembang dan tidak hanya.
Pemilu nanti aman dan asik.
Buat kita ngeluarin si pudingnya dari dalam ini nih ya.
Karena mereka bunga deposito besar untuk menarik investor, yang menarik nasabah.
Turut hadir dalam agenda open house tersebut hingga ditutup pukul 11 siang.
Dan juga bersama Kominfo untuk melakukan berbagai sistem pengamanan berlapis.
Bisa 15 sampai 20 kilo.
Rumput asal Purwakarta ini dapat diberikan secara langsung atau dicacah seperti ini.
Tetapi faktanya mereka dipekerjakan di sebuah perusahaan ya.
Dan di sini biaya yang dikeluarkan selain 10.000 sebagai bagian dari komitmen atau biaya kebersihan oleh masyarakat atau warga yang tinggal di sini.
Memang nanti yang lama ini kita tutup.
Penghasilannya melebihi 20 juta dolar atau setara dengan 312 miliar rupiah setiap membintangi satu film.
Agar rasa antar bumbu tidak tercampur.
Yang sudah melakukan pencabutan aturan masker.
Kemudian dikasih pencabutan larangan.
Jadi menurut saya itu bagus-bagus saja, bukan satu reaksi yang berlebihan.
Jadi udah ngelotok banget sebenarnya di ibu kota nih.
Jadi kalau saya sih terutama lebih concern kepada
Selesai main di Wahana Ekstrim panas.
Meski terlihat aman ketika berada dekat dengan aneka satwa, tetap perlu diingat ya bahwa satwa-satwa tersebut merupakan satwa liar.
Apalagi cukup sulit mendeteksi apakah sebuah produk skincare mengandung bahan berbahaya atau tidak.
88 ya, putusan tersebut DKPP menilai KPU sudah menjalankan tugas konstitusional.
Bahwa tidak akan ada interaksi antara ikan hiu dan para pengunjung pantai.
Bak penampungan ini bisa menampung singkong hingga 2 ton dalam sekali mencuci.
Apa yang terbesit di benak Anda ketika mendengar Kota Batu?
Apparently ternyata beberapa audiens aku itu juga menggunakan konten-konten aku itu untuk bahan pembicaraan.
Memang kalau statement dari Biden adalah Washington tidak akan berpartisipasi dalam tindakan ofensif apa pun terhadap Iran begitu ya.
Oh, first time that I see this traditional.
Salah satunya adalah lack of intimacy, lack of physical intimacy.
So if we have robots here to help planting trees and local people be involved and learning technology.
Wahyu Muryadi ya, Wahyu Muryadi rekannya Mas Budi Setiarso juga.
Namun ada beberapa yang digiling kasar.
Selanjutnya, saya bertugas membantu menjadi kiper satwa yang biasanya tampil di pertunjukan.
Dirasakan oleh warga sekitar RW 05 Sunter Muara, Kelurahan Sunter Agung, Jakarta Utara.
Di situ dipilih anggotanya oleh.
Dan itu bukan sesuatu yang ideal atau yang mereka mau.
Kepada jajaran Dewan Pembina.
Di pasar-pasar orang nggak pakai masker itu dihajar tuh pada waktu. Ya kan?
Kami pun mencoba menelusuri di pasaran.
Puluhan pemuda menariknya dengan kuat.
Jadi menurut Anda sendiri, apa sebenarnya yang ingin disampaikan oleh pemerintah dengan makna kata terkendali?
Saripati singkong kemudian dialirkan ke dalam bak pengendapan.
Atau ICCN tahun 2017 lalu.
Tapi ketika kita kebobolan terlebih dahulu.
Sekaligus melindunginya dari perburuan.
Jadi ya kita harus banyak belajar juga, apa, meningkatkan kapasitas juga.
Ada sedikit luka memar di bagian kiri bocah berusia 5 tahun tersebut.
Misalnya koherensi keluarganya tidak erat ataupun misalnya nilai spiritual yang tidak baik.
Wahyuningrat. Bagus Adi, Klaten, Jawa Tengah.
Tiga bulan dikali berapa total kebutuhan kita dalam satu bulan.
Jadi gua ke sana ngobrol dengan beberapa korban.
Kalau aku tuh mikirnya in an ideal world itu tuh setiap dari kita dapat pendidikan seksualitas sejak dini yang sesuai dengan usia.
Nah, dari kebijakan kami itu untuk satu daerah.
Disusul India dengan 1,38 miliar.
Apakah menurut Anda ini akan berlanjut?
Munakib menunjukkan sawah yang tak bisa lagi ditanami tanaman produktif sejak 1987 karena sering dirusak babi.
Lalu kita kasih sedikit daun thyme atau
Selalu butuh latar belakang, selalu butuh trigger yang besar.
Karena kan di semua sekolah di Taiwan gitu kan.
Kalau aku ya, menurut aku yang pertama kali.
Maksudnya udah lulus gitu ya.
Kalau misalkan nanti ada hasilnya keluar tidak seperti yang diinginkan.
Tapi sejauh ini gitu ya, kita ini sih Mas, menjembatani kawan-kawan yang ke kerjaan yang inklusi itu loh.
Yaitu Pak Firly ya dinyatakan bersalah.
Sementara penerimaan pajak anjlok akibat berhentinya aktivitas ekonomi nasional.
Kita memilih musik patrol itu karena satu, musik patrol itu kegiatan positif ya.
Manusia, keramik, tembikar, dan batu bata.
Seperti beberapa kasus Ananda yang viral ya.
Jadi bank itu punya laporan keuangan yang cukup baik ya.
Untuk mengupas tuntas ya.
Tiba-tiba dia jeblos ke dalam air yang suhunya sangat panas sekali sih.
Dengan pilihan menu olahan telur, ayam, dan daging sapi.
Tapi kan itu tetap sesuatu yang bisa didiskusikan bersama.
April kayaknya baru pertama baru ininya.
Menjadi jalan untuk orang.
Ini bukan kabut tapi ini asap.
Karena lu kan pakai kacamata ya berarti ya? Iya, iya.
Memang harus dibangun kesadaran publik.
97, kayaknya lama banget untuk nyampe 100 ya, tapi ya nggak apa-apa lah ya.
Di sana mesti size nya juga tinggi tinggi ya.
Nah, supaya nggak hilang, walaupun memang belum bisa intercourse.
Warga berharap Curug Citaman segera disentuh dan dikelola oleh pihak pemerintah setempat agar lebih bersih dan tertata rapi.
Semuanya menggunakan tepung tapioca sebagai bahan baku.
Kita mesti berharap kepada pemerintah.
Tapi balik lagi karena ini project pertama aku jadi pemeran utama.
Kendaraan sudah tidak bertumpuk lagi yang dinominasi kendaraan roda 2.

Apakah itu juga yang mau disampaikan?
Misalnya king cobra, king koros itu makanannya tetap ular. Jadi itu kita harus siapkan untuk mereka.
Terkena hukuman yang berat kalau.
Dan jumlah pendidik disabilitas di sekolah negeri di New South Wales saja berkurang sebanyak 500 orang.
Masih banyak PR yang harus dikerjakan.
Secara berkala, anggota DPLBM Indah Lestari.
Jangan sampai nantinya bisa menjadi bumerang buat kita semua.
Setelah mencapai kekentalan yang diinginkan,
Namanya ada rekomendasi khusus begitu mengingat bahwa beban kerja yang tinggi.
Tapi harus komitmen dan berkomitmen semua pihak.
Sehingga itu sangat menguntungkan sekali untuk bank-bank besar.
Rasanya gini ya, gimana kalau nasi bakar kita kemas jadi kecil dan rasanya sama dan dengan harga terjangkau.
pemerintah menerima pengetahuan yang tidak jelas
Kemudian mereka wajib untuk mengangkut sampahnya dan dibuang ke tempat penampungan sampah.
Nanti ketika sampai sini kita bisa lah makan-makan sambil.
Dan untuk mengetahui situasi terkini, kita sudah bergabung bersama rekan saya Maria Sarjana langsung dari gedung KPK Jakarta.
Saya kontak untuk acara Bapak Presiden di.
Tapi gue nggak tahu ya sekarang per hari ini ya.
Proses penyaringan ini akan membuang ampas daun dan batang cincau yang tidak larut di dalam air.
Jadi ini baru concern daripada LSM terkait.
Gimana sih Mbak rasanya kan bekerja sama sama Bu Menkeu yang senior banget?
Merespon kode Surya Paloh, Wasekjen PDI Perjuangan Sada Restuati mengklaim partainya tak pernah menutup pintu untuk berkomunikasi dengan partai mana pun, sekalipun dengan Partai Nasdem.
Ciri-ciri endapan saripati yang bagus adalah warnanya putih bersih.
Ratna bersyukur di masa sulit seperti saat ini ia masih memiliki pelanggan setia.
Yang sudah kering kira-kira seperti ini nih.
Keringin ya? Iya. Ini langsung asli dari
Dari dampak limbah, dampak sampah.
Kalau kesannya hanya kita merasa senang.
Tentunya waktu untuk pengembangan dan monetisasinya itu akan lebih lama.
Kami bisa ikut menyebarkan ya.
Mungkinnya babinya tuh mungkin bukan satu, tambah banyak.
Nah, tapi di sisi ini yang kita lihat tuh bukan hanya itu.
Begitupun pekerjaannya, pekerja maksud saya, pekerjaannya ini juga tidak terkecuali.
Dan ini wow, lumayan choppy sekali.
Tim Pemprovnya ini udah siap belum nih Pak?
Beda cerita kan kalau misalkan dari dulu orang tuanya bisa menjadi teman yang bisa ditanyain gitu.
Dan kalau misalkan presidennya.
Pemohon, termohon, pihak terkait sudah menjawab itu.
Adanya Pilpres 2024 ini.
Tapi dia memang sekarang agak susah di reach sama media.
Dan masyarakat bisa beraktivitas.
Tiga beli ini, tiga di tengah ini diikat.
Roah gubuk diakhiri dengan begibung.
Tunggu Kepres, tunggu keputusan presiden.
Oh ya, sudah beberapa kali ada diskusi di grup kan apa PBID mempunyai beberapa grup.
Kalau kita khususkan dalam pekerjaan pemboran ini, otomatis semua pihak-pihak terkait.
Penurunan angka kemiskinan hanya 2%.
Sehingga ya bagaimana mungkin kita membuat target yang tepat dan realistis kalau datanya juga tidak memadai.
Karena saya yakin bisa jatuh ke mana-mana coklatnya nih.
Gagap disebabkan oleh dua faktor, yaitu faktor genetik atau keturunan dan faktor lingkungan.
Dan tentu ada karakter yang berbeda ya.
Ada yang menyebutnya dengan nama kerupuk ramba, kerupuk dorok-dok, sampai kerupuk jange. Tapi.
Kita serahkan semacam memori jabatan gitu.
Bro, katanya kalau ada temen lu yang tingginya 190.
Mata juri yang awas pun nampak menikmati sajian musik patrol yang disajikan.
Ini bisa nggak cerita sedikit, ini mungkin salah satu tantangan ya dengan situasi kepulauan ini sangat tergantung kepada cuaca.
Baik, Edo, ibadah Nyepi berjalan khusyuk di sana.
Patah tulang atau fraktur adalah kondisi ketika tulang patah sehingga bentuk atau posisinya berubah. Kita terbiasa diredup sudah yang Aisyahnya ini loh.
Ini ya. Nah, Pak Slamet, ini kan selama bulan Ramadan itu ada kecenderungan kasus kebakaran meningkat ya. Betul.
Kalau yang dapat beasiswa full gitu kan di Taiwan kan.
Selain mengevakuasi hewan liar di permukiman warga,
Buat yang belum tahu sebenarnya, Bang Edi ini dulu lama di Jakarta.
Waktu kita nantinya yang demografi.
Setelah itu kan kita tinggal menunggu hasil.
Arus dan gelombang akan berpihak kepada.
Itu yang pertama, kita harus lihat kesehatan perbankan.
Orang tuh antipati terhadap ekonomi kadang-kadang karena tidak bisa mengerti, bahkan tidak bisa mencernanya dengan baik apa yang disampaikan. Tidak bisa mencernanya dengan baik.
Gimana? Cocok dan bagus-bagus kan koleksinya?
Prof, apakah dari beberapa mereka yang terjangkit atau terjangkit hepatitis akut ini,
Dijualnya sebenarnya nggak ada resiko fluktuasi harga gitu.
Begitu mereka sampai, kami kasih minum dulu, lalu kami langsung melanjutkan perjalanan ke bawah.
Apakah ini memang akan menuju ke
Misalnya di beberapa lingkungan teman saya itu mereka vaksinasi bukan isu soal kesehatan.
Been waiting on that baby, man. I mean, it like ever since baby on baby drop, man. Ever since baby on baby drop, ain't nobody drop shit. Like, you know, Oke, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam teman-teman Abastalk.
Karena kan memang sawit ya sebetulnya Bang, Padang. Iya.
Baik, Pak Baskara, bagaimana respons dari PGRI terkait dengan larangan dari Dinas Pendidikan DKI Jakarta?
Atau ikan gurame goreng seharga Rp90.000, pengunjung bisa makan nikmat tanpa berkeringat.
Paloh menghargai bahwa setiap partai memiliki kepentingannya masing-masing.
Merasa sudah salah pilih jurusan.
Yang penting kan the problemnya itu adalah.
Tepatnya di Tambora awal September lalu.
Namun usia tampaknya hanya angka belaka.
Ada tiga kompleks perumahan yang kerap ia sambangi.
Itulah kita adu dia itu kan.
Beberapa kulit sapi juga didatangkan dari sejumlah peternakan sapi di Jawa Timur, seperti
Satwa yang masuk daftar terancam punah mempunyai populasi yang sangat kecil dan terbatas, berjumlah kurang dari 250 individu.
Ada anggapan Bapak ini adalah PJ Gubernur pilihan Joko Widodo. Menilai hal tersebut ada kedekatan begitu.
Artinya dia tidak perlu lagi putusan yang lain.
Karena sebelumnya ada beberapa pimpinan KPK lainnya juga pernah bermasalah dengan hukum.
Serta mengangkut piring kotor ke dapur.
Sehingga dampak negatifnya sih sangat minim sekali gitu ya.
Yang pertama saya ASN murni.
Pertimbangan sehingga lagi kemudian.
Sedangkan setiap 1 gram protein dan karbohidrat.
Semacam ekspedisi, kami sempatkan untuk memoto tiap-tiap bagian di puncak termasuk tiap-tiap kawahnya.
Latihannya memang tidak rutin dilakukan setiap pekan.
Garis miring Israel Iran ini gitu.
Padahal malam-malam bisa kompers gitu kan.
Pihak yang berperkara dalam.
Ya, baik, terima kasih Pak Saril untuk penjelasannya.
Dan ketika itu tampil di Olimpiade Irak.
Padahal ada begitu banyak sumber karbohidrat lain selain nasi.
Alam kita sedang tidak baik-baik saja.
Yang ditinggal meninggal orang tuanya karena terpapar COVID-19.
It's something old. I'm a fan of ancient stuff.
Karena kasihan juga sama kerbaunya kan.
Kalau di Indonesia sendiri, kalau saya tidak salah.
Tapi kalau normalnya bulan-bulan mana saja di mana cuaca itu betul-betul menjadi masalah?
Walau belum berjalan lama, pengunjung yang datang mengaku puas dengan koleksi buku di sini.
Loh, loh, kok posisi sulcatanya dibalik, Mas eh?
Berarti hujan abu vulkanik dan juga asap ini memang tidak melewati jalur pendakian yang dilalui oleh BB dan tim ya?
Karena banyak sekali kendalanya yang ada gitu.
Keberadaan kanopi yang menghubungkan kedua tempat ibadah ini dibangun sekitar 8 tahun belakangan.
Sebab kalau tidak dipegang bagian ekor, maka dia akan otomatis mencari bagian leher si mangsa itu, si manusia itu.
Jadi gudangnya ilmu itu menurut saya ada di Komisi 11.
Nah, dampak positif justru yang bisa kita kedepankan nih di anak-anak ini, karena kan walaupun setelah bonding 1 bulan, bukan berarti terus hubungan terputus begitu saja gitu kan ya.
Jadi sekarang biarkan saham batubara yang udah naik ketinggian, udah all time high seperti Adaro tuh udah all time high.
Nah, representasi Bu Mega dengan
Yang harusnya pertumbuhan ekonomi itu menjadi daya dorong, lokomotif untuk mendorong pembangunan manusia di satu daerah.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Irin Wardani di Jalan Raya Kalimalang dan Karmel Mursalim di Depok, Jawa Barat.
Akan terganggu, terintervensi dari kasus hukum yang ada di KPK juga.
Karena proses produksi menjadi terhambat, terutama di bagian penjemuran.
Kakinya untuk neken dan tangannya.
Yang belum juga hadir di gedung KPK.
Pas lagi di SMPN 2 atau gimana tuh?
Ke presiden ini kemudian.
Sejumlah SKS begitu kan.
Itu saya masih tutup masker.
3T 5M. Oke, banyak juga.
Kita jadi orang tengah antara pemerintah dengan masyarakat.

Seperti ada pelecehan atau sebagai dan yang lainnya gitu.
Pak RK katakanlah yang sudah punya modal elektoral berupa popularitas tinggi.
Tapi kalau dari catatan Mas Nugi sendiri.
Selain menggoreng, alternatif teknik memasak bagi orang dewasa adalah mengkukus atau menggunakan air fryer.
Kayak orangnya aja dah. Iya.
Juan Julio Duran Torres, wakil presiden kelompok penjaga hutan.
Ini pertama kali ikut kontes pro yang besar. Ini pertama kali saya. Gimana rasanya, deg-degan atau excited? Excited.
Penampilan itu menjadi bagian dari image building.
Terkait perlindungan data dan juga pengamanan data.
Dalam kehidupan warga di desa ini.
Ya kalau nggak tiap hari itu kadang-kadang kan suka nyerang gitu. Kalau tiap hari mungkin udah tahu kan.
Terus si acara ini ikut pada keketuaannya.
Adonan harus diaduk dengan air panas.
Tapi akan ada negara yang belakangan.
Atau dalam menanti keluar dari pandemi ini dalam kondisi terpuruk.
Yang selalu menjadi inti permasalahan dari seluruh masalah di dunia keuangan gitu.
Sudah menurun. Nah, harapannya lagi bunganya pun bisa lebih turun. Kenapa? Karena dimitigasi.
Yang ini yang Seruntil ya, Bu ya? Serundul. Ya, ya.
Oke, masyarakat diminta untuk tetap waspada.
Setiap malam ada sekitar 30 petugas yang disiagakan.
Robot tersebut dibuat oleh seniman Hollywood dan dapat belajar musik dan menghasilkan rutinitas tarian yang orisinal.
Istilahnya saya ini kan bayar setan toh, bulanannya itu nunggak-nunggak terus.
Tapi kita menabur benih di situ dikit-dikit gitu.
Setelah itu muncul angin yang kencang sekali seperti angin akibat helikopter.
Selain menelusuri tempat-tempat bersejarah di Kampung Peneleh, saya pun mencicipi salah satu kuliner legendaris.
Sidang perkara nomor 796 PB 2022 atas nama terdakwa Ferdy Sambo dinyatakan ditutup.
Tapi memang ada beberapa keluarga yang agak jauh.
Karena kaptennya mengatakan bahwa cukup aman ya.
Kesamben, Kecamatan Kesamben, Kabupaten Jombang.
Angka 1.691 kasus atau naik lebih dari 10% dibandingkan tahun sebelumnya. Selamat datang.
Kalau kita grup WA banyak ya, jadi yang Kaukus Pemuda itu ada grup WA-nya sendiri.
Kelompok-kelompoknya ya, kontak-kontaknya.
Dipindah di depannya Hartani, dan toko emas itu, habis ini terakhir pindah ke sini, nggak pindah-pindah.
Mas Yuda. Berarti Mbak Indira, dari beberapa variabel tadi Anda katakan after sales,
Tahun depan kemungkinan masih bisa bagiin dividen juga gitu.
Berdasarkan apa yang disampaikannya.
Oke, bagaimana kemudian antisipasi dari pemerintah untuk menghadapi ancaman lonjakan kasus atau peningkatan dari kasus COVID-19 ini?
Setelah kura-kura raksasa Aldabra dan
Namanya kontra itu kan mereka memberi saran.
Tapi kalau tadi ditanya kenapa tetap saja aja meninggal?
Semua mereka mulai dari nol dan belajar membatik secara otodidak.
Selain matahari terbit jika sedang tidak tertutup kabut.
Bila dikemas ketika masih dalam kondisi panas.
Sekolahnya nyuruh gue jadi pelatih.
Kondisi di luar, praktek di lapangan seperti apa.
Mau bahas topik apa sih di Manihani next episode?
Berarti kan paling tidak dia punya kesempatan untuk mendapatkan pekerjaan yang lebih baik ya.
Kasus kekerasan terhadap anak.
Nah, ini nanti kalau misalnya udah masuk ke dalam.
Pengelola tempat wisata menyatakan jumlah pengunjung objek wisata di kawasan Gianyar naik 70 hingga 100%.
Tapi ketika didalami, didampingi, digali secara psikis.
Menyambut pernikahan Erina dan Kaesang Pangarep.
Rata-rata pedagang mendapatkan barang impor dari luar negeri.
Nah, kemudian 17 juga disimbolkan sebagai hari diturunkannya kitab suci Al-Quran.
Terima kasih Wakil Ketua Umum PKB Jazilul Fawait.
Mereka berkeliling untuk membangunkan.
Tarif wahana dimulai dari Rp30.000 hingga Rp150.000.
nasi uduk gondang diasa sudah berdiri sejak tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh tiga
Bahkan yang paling penting adalah mereka punya.
Itu dan dianggap mungkin membahayakan sehingga harus dipadamkan.
Cukup banyak orang sudah menyampaikan.
Untuk lebih jelasnya kita berbincang dengan Profesor Zubairi Djoerban, anggota Dewan Pertimbangan IDI. Prof. Beri, selamat sore.
Dan berdasarkan data dari Bendahara BNPB.
Tapi ujungnya porsi terbesar tetap ketika gue lihat.
Selain diterapkan, dia sebarkan untuk orang lain.
Merehabilitasi karang sehingga karangnya menjadi bagus.
Saat ini saya akan mengajak Anda menikmati beragam aktivitas outdoor yang ada di daerah BSD, Tangerang, Banten.
Ada Astra International dan juga PLKM.
Ya, dan kalau lihat penjelasannya Jokowi.
Hawkish. Jadi artinya, Mas Nino,
Yang berlaku 3 kali 24 jam.
Dan tadi balik lagi sesuai dengan diskusi kita.
Upaya pemadaman dilakukan secara manual di darat menggunakan waterbombing.
Jadi kayak semua jadi satu di sayuran-sayuran ini, jadi enak banget menurut aku.
Namun ketika pembunuhan itu berencana atau tak berencana.
Jadi untuk gambaran awal dari ketiga saksi ini memang masih sangat jauh dari prinsip-prinsip pembuktian ataupun keahlian.
Bagaimana slogan slogan 4.0 itu tidak dibarengi dengan kemampuan.
Yang belum tentu ada relevansinya sama penyelesaian persoalan mendasar di Padang Lawas.
Di Jalan Kolonel Sunandar, Desa Winong, Kecamatan Pati Kota, Kabupaten Pati, Jawa Tengah.
Satu porsi bubur Madura lengkap dijual dengan harga
Oke, pertandingan malam nanti menjadi penentu.
Amin, semoga dapat jodoh. Yes.
Nanti setelah lewat beberapa bulan gitu ya, pemahaman terhadap yang terjadi mungkin berubah.
Jadi ini akan memakan waktu yang cukup lama, jadi sabar ya.
Wida Subianto, Andreas Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.
Pagi kerja, tidak melihat itu dinilai 3 bulan, 4 bulan, setahun, silahkan aja pimpinannya menilai.
Terdapat sekitar 30 jenis sayur dan buah yang menjadi pakan bagi satwa di Kebun Binatang Bandung.
Karena semua memikirkan kan bahwa kita pengen udara yang kita hirup juga yang segar, yang bersih.
Kontak secara resmi, kontak ke corporate sekretarisnya Paytren.
Alasan lain adalah kenapa kasus ini terhenti di stop karena semangat pemberantasan korupsi harus tetap dijalankan.
Ya gimana pun saya sama Mbak Naya kan gak jauh beda nih usianya kan.
Biasa kalau di wartawan pasti langsung bunyi ya.
Sehingga riskan sekali bagi anak-anak atau orang dewasa bahkan mengalami kecelakaan ketika tinggal di rusun sini atau ketika beraktivitas, main atau seperti apa.
Ya bisa disebut pasal selundupan begitu ya.
Iga bakar di sini dijual mulai Rp9.000 hingga Rp63.000 per porsi.
Dan kita akan melihat prosesnya sampai dengan bulan November tahun 2024 yang akan datang.
Dari Bang Maulana Bungaran.
Tepatnya di Lenteng Agung saat ini. Apakah masih terdapat kemacetan lalu lintas di sana, Karmel?
Sedang bagi Samuel dan Claudia, mereka melakukan frugal living agar mendapatkan kebebasan finansial.
Bergerak di bidang ini gitu ya.
Wisatawan harus memulai pendakian pada pukul 3 dini hari waktu Indonesia Tengah.
Mulai dari karena paksaan orang tua,
Begitu juga dengan di perkantoran.
Himbauannya apa kepada para mahasiswa agar tak terjerat kasus TPPO berkedok magang ini, Mbak?
Itu nanti pendidikannya harus diselesaikan, punya keluarga, mengurus anak dengan baik, dan punya pekerjaan yang dicintai.
Apa ya kira-kira plannya supaya tadi sparks itu tetap ada?
Tapi kalau ada kuning harus segera ke rumah sakit yang
Lulus kuliah nanti Leonard ingin.
Menjelang pukul 5 sore, warga mengarak ketupat menuju Kemalik.
Alergen ya di dalam udara.
Biasa yang di rumah gampang ketemu sih handuk sih, Bang.
Meski bisa mencapai umur 150 tahun,
Politik itu sampai sini aja, jangan dibawa ke sini.
Walau Kota Batu dan wilayah sekitarnya tersohor sebagai sentra produksi apel Malang.
Tapi nanti kalau sudah sekian waktu dia akan berubah warna jadi agak kemerahan.
Penting sekali untuk membuat anak.
Berkisar di 4,5 hingga 5% pada tahun 2000.
Tadi kenapa nama Zaki dan Ridwan Kamil.
Namun tidak semua masalah patah hati berujung pada depresi.
Kok bisa gitu ya, tapi memang ini kan terjadi sejak lama gitu. Kita misalnya sebagai pelanggan dari perbankan gitu misalkan.
Jadi, jika berkunjung ke Trowulan, selain melihat situs arkeologi zaman Majapahit,
Jadi kalau pakai QRIS kan mereka bisa masuk uangnya ke rekeningnya.
Itu di SMP 2 Kabupaten Tangerang berarti?
Sambil menunggu nagosari matang, kita buat olahan dari sorghum yang kedua.
Ini berdasarkan data dari BPBD Provinsi Jawa Timur dan juga Detikcom.
Memastikan bagaimana kalau kita leveling terkait asesmen itu hasilnya.
Kecuali tempat wisata yang telah mendapatkan izin.
Fenomena beralihnya kebiasaan masyarakat untuk menyewa ketimbang membeli.
Iya. Jadi kalau boleh Iksan saya sampaikan sedikit data ya misalnya.
Terus nanti isiannya tentu udah ada coklat batang.
Dan juga di sisi lain, lokasi dari TPST itu sudah sangat overload.
Supaya tidak hanya sifatnya seremonial.
Resikonya juga tinggi, otomatis harus dikelola dengan baik dan didukung oleh semua pihak.
Apa sih yang harus didiskusiin sama pasangan selain mungkin
Dengan luasan 650 km persegi kan.
Satu hal lagi yang harus diperhatikan agar hewan kurban tidak menyebarkan PMK.
Karena ini film pertama aku menjadi pemeran utama.
Menyelam yang baik dan benar.
Tapi ini juga yang mungkin penasaran.
Karena semua negara memiliki tanggung jawab kepada rakyat dan ekonominya.
Tapi juga kita harus lebih detail lagi.
Agenda Open House turut dihadiri oleh sejumlah Menteri Kabinet Indonesia Maju.
Tapi sebenarnya ada juga sih.
Supaya yang besar-besarnya banget itu nggak ikut terbawa.
Nah, jadi di tanggal 2 itu kami mulai mendaki itu di sekitar jam, harusnya di rencana kami jam 9, tapi jadinya molor sampai ke jam 12.
Kalau yang kurang diperbaiki.
Bang Safir, ini menurut data Nielsen,
Atau beraktivitas kembali seperti biasa.
Itu mungkin tadi belum bisa dihitung semuanya.
Besar ya. Salah satu hikmah.
Yang menggunakan chatbot AI dan ChatGPT.
Agar terhindar dari resiko buruk, para bikers wajib mempersiapkan kendaraannya sebaik mungkin.
Karena setiap masakan ini memiliki persentase.
Menarik diri dari kehidupan sosialnya.
Kalau hancur nanti? Nanti bisa keikut ke sana, jadinya nanti berkurang Hasilnya. Hasilnya. Oh, malah takut kebuang ya? Iya.
Mungkin komitmen itu untuk, oh, kita harus punya waktu berdua yang benar-benar nggak bisa diganggu.
Bukan pelanggaran yang substantif.
Agar kualitasnya tetap baik.
Untuk melakukan pemotongan hewan kurban di rumah potong hewan.
Tapi memang di tulisan kedua dan selanjutnya sampai keempat itu.
Nah, ini yang artinya.
Kadang-kadang ada yang mikir worst case scenario.
Akan direndam dengan air dan sedikit garam untuk diambil sarinya.
Kalau pakai uap gimana perbedaannya sama pakai kayu dari bawah?
Tapi semoga nggak ada lah ya dulu.
Membanggakan, Indonesia lebih maju.
Yang saat ini beredar, yang juga ramai, ini berkaitan dengan COVID-19. Apakah betul itu, Prof?
Jadi menghormati walaupun kita tidak mengucapkan salam.
Tentunya kesehatan, dinas kesehatan, Kementerian Kesehatan.
Beliau memastikan agar itu bisa tertangani dengan maksimal.
Yang akibatnya kemudian investor atau nasabah atau masyarakat umum kemudian tergiur karena yang ditawarkan adalah iming-iming tadi.
Ada lagi simpati kedaerahan.
Status merah hitam yang sudah sepanjang 2021 dan 2022.
Menjaga protokol kesehatan, memantau semua pintu kedatangan warga asing. Apa yang bisa dijelaskan soal ini, Pak?
Dan ke depan sudah pasti masing-masing di tingkat provinsi maupun kabupaten kota.
Jangan sampai berujung penyesalan tiada akhir.
Jadi saksi bisu tempat menginap para delegasi pimpinan negara anggota gerakan non-blok.
Jangan sampai kita mengabaikan.
Nah, itu teori itu muncul tadinya karena.
Itu kan juga menunjukkan kegelisahan.
Pilihan berwisata warga ibu kota dan sekitarnya yang murah dan dekat.
Nah, ini kan bayangin kalau ada kelangkaan artinya apa? Kelaparan.
Manajemen PTBA menjelaskan pencapaian laba bersih itu didukung dengan pendapatan sebesar 31,1 triliun rupiah, meningkat 60% dibanding periode yang sama tahun lalu.
Dengan kemampuan yang ada, jangan kemudian.
Lokasi pemasangan kamera berikutnya adalah di dalam kawasan konservasi.
Kepada anak-anak muda di luar sana.
Di Indonesia yang bukan hanya sekedar jargon semata. Bila ada panggilan darurat, siapa pun, kapan pun.
Dengan membawa sejumlah alat perkusi, mereka memainkannya di atas bak mobil terbuka untuk membangunkan warga sahur.
Apa, bertemu dengan Perdana Menteri ataupun mungkin presiden dari mana dan lain-lainnya.
Tetapi juga aktivitas masyarakat di sekitarnya juga masih padat.
Dimakan sama pakai sama kuahnya.
Jemaah haji menuju kawasan Mina untuk melempar jumrah.
Apakah ini juga terjadi di Indonesia penyebab kenaikan kasus ini berasal dari varian yang sama, Bu Nadia?
Pengobatan patah tulang dengan metode alternatif jika tidak ditangani dengan benar.
Kepada anggota DPLBM Indah Lestari.
Di Indonesia ya, di dunia.
Ikut-ikutan teman dan tidak mengetahui bakat yang ada pada dirinya.
Oke, baik, kami harapkan memang yang terbaik di sana, terutama banjir segera surut dan aktivitas bisa kembali normal.
Tak jarang, karena tidak terbiasa akan bangun kesiangan untuk sahur dan lemas saat menahan lapar dan haus.
Sebenarnya Mas, yang kita tahu semua nih.
JIS itu juga kayak lorong, tapi dia lorong yang habis itu langsung terbuka.
Sementara itu di Rumah Sakit Immanuel Bandung,
Saya pun langsung memesan beberapa menu di sini.
Ada pancuran itu khusus untuk berobat di sana itu.
Ya, 6 bulan ke depan memang akan dalam posisi terkendali.
Tapi juga mudah cara membuatnya.
Membersihkan kandang dan memberikan desinfeksi.
Dan cara usaha kecil menengah untuk bertahan akibat dampak pandemi.
Selama ini mereka mendapatkan pelajaran secara teori di sekolah.
Pejabat Gubernur DKI Jakarta telah dilantik pada 17 Oktober kemarin.
Karena kita lihat ternyata dengan adanya varian baru ada peningkatan kasus.
Mungkin ini, nah setelah dua partai bergabung menjadi koalisi yang super jumbo saya sebut.
Jika kita melihat Prof. Rafael Alun Trisambodo yang merupakan pejabat Ditjen Pajak.
Jika Renat udah lulus kuliah nanti.
Untuk mengatasi gagap bisa dilakukan terapi bicara.
Megawati dan siapa Pak Jokowi.
Kalau silaturahmi dengan siapa pun yang ya harus tetap dijaga.
Atau apa, mereka bisa jualnya ke mana gitu, second hand-nya ke mana, second hand marketnya gitu.
Waktu Bapak mungkin cukup singkat ya Pak, kurang lebih 1 tahun untuk bisa memajukan.
Menurut pemilik warung, usahanya buka sejak 7 tahun yang lalu.
Saya kira Partai Golkar dalam hal ini selangkah lebih maju.
Dan mau berbagi ilmunya.
Kelebihan menanam sorghum adalah tanaman ini dapat tumbuh meski dalam kondisi tanah yang kering atau minim air dan minim perawatan.
Apakah nama Kaisang ini akan juga muncul di permukaan nanti?
Untuk pengamanan dalam kerawanan.
Perubahannya jauh signifikan sekali.
Sebab bila tidak, naluri ular akan berupaya melilit bagian tubuh calon korbannya.
Saya percaya bahwa partai politik penting dalam pemilihan presiden.
Kita coba ngulek, jadi nggak cuma makan, kita juga harus ngulek juga.
Dari empat korban yang dievakuasi dari reruntuhan gempa pada 23 November kemarin, Aska merupakan satu-satunya korban yang selamat.
Ketika kita turun itu gimana penyelesaiannya?
90-an. Sekitar pukul 5 pagi, dapur Bu Mariama sudah mengepul sibuk untuk mengolah bubur.
Banyak lucu-lucunya, mungkin nanti bisa jadi bahan ketawa gitu.
Yang nantinya bahkan ke depannya 30% dari perairan kita itu akan menjadi kawasan konservasi.
Penetapan itu dilakukan KPU setelah MK menolak seluruh gugatan perselisihan hasil pemilihan presiden 2024.
Pasti pada suka ya kalau Anda pernah pesan makanan atau minuman secara online.
Itu actually juga ngaruh ke Frekuensi. Ngaruh ya?
Baliho itu hanya salah satu prasarat dari hal-hal lain.
Nah, kemudian modal masuk.
Bisa juga kita masukkan kepada dana cadangan ataupun dana darurat kita.
Presiden Jokowi menyampaikan hal ini berdasarkan kondisi pandemi di Indonesia yang terkendali.
Juga Kabupaten Minahasa Utara, beberapa kecamatan.
Sinusitis itu adalah proses pembengkakan dari rongga sinus.
Dia rentan kalau ada stres dikit aja tuh, stresor dikit aja dia udah gampang stres banget gitu.
Jadi sehingga tidak harus bolak-balik mencari APD.
Dan diikat dengan tali kuning sebagai lambang kesejahteraan.
Kali ini saya akan mengajak Anda untuk mencicipi.
Nah, soal nama-nama yang beredar sebagai calon gubernur DKI Jakarta.
Itu adalah instrumen APBN untuk menyelamatkan nyawa rakyat.
Sebab bakteri cenderung berkembang biak lebih lambat pada suhu rendah.
Seru banget main go-kart.
Butuh latihan juga kan ya, Vanessa, ini masih belum beres.
Dari terminal ini. Oke, hari ini saya akan ikut mudik bareng sama Ibu Tuti. Jadi kita ini akan
Habis itu supaya ekonomi kita jalan.
Gue sempat masuk ke dalam sedikit tuh.
mengikuti perusahaan masing masing dan mereka mengeluh bertanya tanya bahkan mengapa tidak diperbolehkan untuk melintas
Daya tarik Masjid Tuo Kayu Jao juga terletak pada letak masjid yang berada di sekeliling lembah.
Namun kenyataannya ini baru terungkap satu tahun kemudian.
Menurut pandangan para ulama yang mengikuti metode.
Dan dibawakan oleh Dilail Abimanyu untuk SBS Bahasa Indonesia.
Banyak pohon kan gitu kan salah satu target nanti.
Lu kalau tidur di kasur yang gak keras gitu ya, bukan kasur kapuk gitu, sakit gak sih badan lu?
Jadi kalau misalnya lupa, kadang suka kepentok gitu makanya.
Nah, semuanya itu bisa dipicu oleh beberapa keadaan.
Ya, waktu pada hari Senin sekitar jam 10 itu atau jam setengah.
Tadi Anda mengatakan bahwa seluruh anggota tim Anda selamat, walaupun ada beberapa yang menderita luka.
Terkait pemeriksaan laboratorium maupun vaksinasi.

Tahap pertama ini kita memungkinkan untuk memberikan surat tugas.
Sementara gejala yang menyertai penderita pilek adalah lendir yang pekat dan keruh.
Dan ini kemudian yang ingin didalami oleh KPK terkait dengan profil yang tidak sesuai.
Kalau duduk dia udah paling tinggi sendiri kan.
Apakah masih ngomong bestie sesama sejawat atau jadi lebih kaku? Gimana sih, Mbak?
Di mana dengan berinovasi dan juga fokus tentu saja akan membuat pelanggan terus berdatangan dan menghasilkan cuan yang berlipat ganda.
Supaya mereka bisa tetap bertahan selama pandemi ini.
Judith Wood, seorang guru sekolah negeri di New South Wales.
Makanya saya pengen tanya benar apa enggak gitu.
Tapi sering kali kita merasa bingung karena merasa tidak ada yang diinginkan.
Apakah tetap memakai masker atau justru sudah membukanya?
Ataukah memang butuh eksplorasi, pengamatan, dan analisa yang lama, Pak, sebelum akhirnya.
Serta menindak calo dan tukang parkir liar yang dianggap meresahkan.
Sedangkan kalau berat badan kita naik,
Terima kasih sekali Dr. Diki Budiman.
Waktu awal kasus itu ada cerita.
Bapaknya atau kakaknya perokok.
Selama masa pandemi, baru kali ini toko-toko seragam di Pasar Kosambi terlihat ramai lagi.
Yang akhirnya membuka bisnis kulit lumpia di rumah masing-masing.
Ya biasanya ya ada acara.
Dua kelompok usia ini juga harus menyertakan bukti negatif tes antigen yang berlaku.
Jadi Telaga itu salah satu desa pertama yang kita masuk.
Jadi, mengingat untuk tetap waspada namun tidak khawatir.
Nah, menuju itu pasti banyak nih tantangannya.
Menginfeksi, dan yang paling rawan.
Dengan tarif reguler Rp3.500.
Kunci kenikmatan bubur sumsum ada rasa lain yakni garam yang lumayan.
Cek ke dokter juga masalah kesehatan.
11 bulan belum diputuskan.
Cita rasa yishang juga dibedakan dari cara mengolah irisan ikan salmon.
Kemudian soal masalah transportasi, public transportation gitu.
Semua juga udah sehat dan semua juga sudah, yang 6 itu sudah vaksin.
Karena untuk perbankan kecil, apalagi perbankan digital ini justru malah sukses.
Tapi di luar sana banyak banget yang ternyata punya anxiety untuk bahas ini. Betul.
Tadi saya jelaskan juga di penjelasan saya.
Jadi dari tahun 2018 sudah ada.
Soalnya ikannya nggak besar sih, kecil.
Robot ini mampu mengidentifikasi berbagai objek dan fitur.
Untuk yang pertama tentu membuat upaya-upaya pencegahan.
Oke, ini terkait masalah tadi kan.
Karena pasca melahirkan sama sebelum melahirkan mungkin ada perbedaan gitu.
Kami memanggilnya dengan telur.
Di tempat-tempat yang diduga akan terjadi kenaikan.
Dan sebelum kita mulai nih podcast kali ini,
Dengan di sekolah lain.
Etiket dianya. Ya ini kan.
Kalau ikannya langsung muncul, dia memperlihatkan dirinya itu.
Mengacu pada data BPS Provinsi Jawa Timur, Kota Batu menempati urutan kelima.
Kecintaannya terhadap batik menginspirasi mereka untuk mengkreasikan beragam motif batik Nusantara ke dalam bentuk kue.
Karena antibiotik itu hanya diberikan ketika
Kota Semarang ini menjadi sentra pembuatan kulit lumpia.
Masak tepung beras dan tepung tapioca dengan api sebesar.
Saf-saf sholat pun selalu penuh.
Sebab bagian telapak tangan harus kuat menahan rasa panas.
Ya, jadi selama ini yang terjadi adalah diatur sendiri-sendiri oleh sekolah.
Nah, sekitar jam 3 kurang itu tiba-tiba kami yang terpisah ke dalam tiga kelompok kecil dari anggota 10 orang ini.
Ketika anak-anak bersiap untuk kembali ke sekolah, penurunan jumlah guru terus terjadi di seluruh negeri.
Mur, abis main gimana rasanya abis main Presian?
Ketiga, Celila melihat peluang kerja di masa mendatang.
Dalam belanja domestiknya Indonesia ini sekitar 50 sampai 60% di Indonesia.
Mengantarkan nanti ke pilkada biar supaya aman.
Tapi mungkin di kota-kota besar aja.
Klaster ini artinya ada.
Oh iya ya, apalagi kalau masuk ke mulut atau ke mata tuh langsung bisa reaksi.
Dan 50% terdeteksi dari pelaku perjalanan.
Nah, jadi ini adalah benar-benar business of the future.
Selama 2 tahun kemudian mereka akan diasesmen kembali.
Tapi sejauh ini tadi Pak Luhut bilang.
Kerang hijau dengan saus pesto dan Japanese bread.
Karena realita hari ini justru masyarakat.
Lanjut, waktunya memandikan kura-kura raksasa ini.
Jadinya saya nggak sempat untuk piara.
Kayaknya di ujung situ matahari udah mulai muncul-muncul tuh, Mbak.
Skor ini mengindikasikan bahwa kondisi laut di Kepulauan Seribu tak baik-baik saja.
Supaya pepadu yang setelah bertarung ini bisa merasakan ketenangan kedamaian.
Dengan olahraga tersebut, sejumlah peselancar cilik dari tanah air menarik perhatian publik di World Surfing League Krui Pro 2022 Lampung.
Ya, kita disambilin sama kerja juga ya Chen ya.
Tapi karena inflasi tinggi dan suku bunga naik tinggi,
Sehingga dikenal dengan nama Cibadak Mall atau Cimol.
Tanda matangnya adalah dia terbuka lebar.
Nggak jadi. Nggak jadinya itu gimana tuh maksudnya tuh? Dia.
Untuk menjadi pemimpin di bidangnya masing-masing.
Diyakini warga akan membawa keberuntungan bagi yang melihatnya, betul.
Pertemuan ini untuk menyampaikan kondisi industri film nasional di masa pandemi.
Oke, Shenina, koreksi kalau aku salah.
Udah, Bu. Udah aman.
Dan di situ kita memasukkan banyak unsur-unsur dari inovasi keuangan yang sekarang belum ada aturannya.
Apa relevansinya dengan kehidupan masyarakat yang ada di situ sekarang.
Warga dan wisatawan Puncak mendesak Pemda setempat segera melakukan penertiban.

Kalau untuk khawatir sebetulnya ada ya sebetulnya.
Permainan adu ketangkasan suku Sasak ini menjadi magnet wisatawan.
Sainan dan Italia bisa mengantongi keuntungan hingga 500 ribu rupiah.
Tetapi ada sebagian yang masih dipadamkan.
Kemudian juga diperlihatkan kepada publik.
Sehingga mempunyai pandangan positif terkait dengan nama ini.
Jika Anda belum membayar utang puasa di tahun sebelumnya, Anda tetap diharuskan berpuasa di tahun berikutnya.
Nakoda bagi bahtera bernama PSI.
Yang diayomi, yang dikerjakan ya masyarakat sebagai objeknya.
Mereka yang sudah terlatih terlihat mudah saja mengerjakannya.
Jadi strategi herd immunity yang kita capai ini.
Rakyat dulu, dari keselamatan jiwa mereka.
Bagi bayi hingga anak berusia 18 tahun.
Uniknya, masjid dan gereja yang saling berhadapan ini seakan menyatu dengan adanya kanopi.
Mengapa kita mau mengambil kesempatan ini.
Bagaimana itu mempengaruhi preferensinya dia dan sebagainya.
Supaya ada kejelasan ini dulu dibangun kapan.
Iya, berhubung ini apa, mata pencarian juga susah ya, ekonomi itu lagi nggak stabil.
Sehebat beliau gitu dengan perjuangan yang sangat lama dari lulus kuliah, terus akhirnya menjadi kader HMI sampai akhirnya beliau jadi ketua DPR di tahun 2006.
Ke depannya sisi positif yang bisa diambil adalah mereka sudah menjadi saudara sepersusuan.
Rumah yang ramah bagi para nasionalis muda demi Indonesia maju.
Pemilik burung murai cukup merogoh kocek Rp500.000 per bulan.
Misalnya motor susah dinyalakan seperti ini nih.
Kita tetap kerja, tetap turun ke lapangan.
Hasil karya mereka bekerja sama dengan pihak hotel.
Gitu ya. Jadi apa namanya, ada sebagian orang memang sebelum upaya larangan.
Tetap bisa jalan syuting dan tetap bisa menayangkan karya buat ditonton sama masyarakat juga.
Kalau itu bisa terhindar kan kita bisa geser.
Truly believe that we can eradicate the vast.
Tadi aku menarik, ini ngomongin soal Maranggi, UMKM tadi dibahas kan ya.
Dengan model susunan batu bata dan paduan kaligrafi.
Jadi saya berharap nanti pada saat ada regulasi itu juga diatur sedemikian rupa supaya ada subsidi silang.
Terus lagi mendidik anak-anak juga yang belajar bahasa Inggris di situ.
Masalah serangan seksual atau perundungan.
Oh, ternyata badan kita demam. Jadi ada upaya dari badan untuk menaikkan atau menurunkan suhu tergantung kondisi yang terjadi.
Tidak hanya karyawan dan juga masyarakat ini beragam terkait dengan penambahan atau penaikan level PPKM menjadi level 2 ini.
Quality time. Atau kadang orang yang staycation gitu.
Salah satunya adalah toko buku di teras.
Untuk menempatkan lembaga pengawas itu.
Satu kereta kuda untuk pengantin yang ditarik oleh 6 ekor kuda.
Nah, Heeh. Nafasnya harus panjang.
Nah, yang banyak di kita di Indonesia ini karena perubahan musim ya.
Saya juga tidak mengetahui berapa tinggal sisa berapa persennya.
Itu juga saya kira juga menjadi variable penting untuk kita bisa memenangkan kontestasi.
Kirena Windia, ibu satu anak yang bekerja di sebuah perusahaan swasta ini mengaku,
Kita bisa mengalokasikan dana-dana THR kita ini.
Saat berada di transportasi publik.
Dan dari beberapa data yang disampaikan baik di Inggris atau di Amerika Serikat,
Perusahaan yang mempromosikan model produksi tanaman berkelanjutan yang inklusif dan sirkular.
Selain ular berukuran kecil, damkar juga sering kali melakukan rescue ular berukuran besar seperti piton dan sanca.
Terutama motor ini di kalangan UMKM tidak terlalu tinggi.
Lembaran daging sapi dengan bumbu lada hitam dan sate.
Lantas pisahkan adonan kulit pancake dalam beberapa wadah dan beri pewarna makanan untuk mempercantik tampilan.
Dan terakhir adalah dengan Konsulat Jenderal RI untuk wilayah New South Wales, Queensland, dan South Australia.
9 desain batik yang disiapkan adalah Kembang Tujuh Rupa, Negeri Bahari, Joko Piturun, Corona, Madura for the World, Sekar Jagat Bayangan,
Yishang bisa terdiri hingga 27 jenis bahan yang dipadukan.
Baik sayuran maupun tanaman obat.
Kalau misalkan ngomong terkait seks gitu.
Which means they are at the top of the marine.
Dan juga komisi yang ada di DPR.
Jadi bengkak banget utangnya.
Anda sedang dalam perjalanan menuju ke sana.
Maka ia akan semakin mendapatkan kemampuan dan keberanian berselancar di laut.
Masuk itu kalau nggak salah pagi.
Ini hal yang nggak pernah terpikir juga kan sebenarnya kan.
Saya akan berbincang langsung dengan Benget Hasiholan Maremare.
Kan dulu sebetulnya sudah dikatakan.
Kita minta barangkali bagaimana kapan Ibu Mega ada waktu yang baik.
Artinya memang semakin hari penambahan kasus COVID-19 ini semakin bertambah dan mengkhawatirkan, apalagi adanya varian baru seperti BA4, BA5 dan juga BA27.
Untuk mencegah abrasi dan penurunan muka tanah.
Padang Lawas yang potensial gitu ya.
Betul, nasabah bayar premi.
Pada anak saja pun yang jelas.
Kemudian juga insentif sendiri tidak sebanding dengan harga motor yang menggunakan bahan bakar fosil itu.
KJRI juga sempat memberikan himbauan ya, sebagaimana pemerintah sini gitu.
Ya sama, sampai melepuh-melepuh gitu.
Karena itu, ia mengisi waktu dengan berkebun.
Jadi ada 8 pilar penghargaan dan 13 kategori penghargaan.
Akan menggelar beberapa upacara-upacara dan ritual sebelum Nyepi dan juga pasca Nyepi di beberapa pura-pura yang ada di Jakarta.
Selesai merawat gajah, saya pun beranjak merawat satwa lainnya.
Nah, walaupun nanti mungkin tidak jadi ibu kota lagi, tapi dia tetap menjadi barometer buat daerah-daerah yang lain.
Meski bus dilengkapi fitur standar berpendingin ruangan, terik matahari mengalahkan suhu udara di
Mycoplasma itu adalah satu bakteri ya. Jadi pneumonia itu kan bisa karena virus seperti halnya COVID ya.
Apalagi sekarang ada.
Sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Satu rumah sakit bisa didatangi.
Saat pandemi itu kita bisa menemukan kasus konfirmasi itu 50.000 sampai dengan 100.000.
Ya, yang harus dilakukan adalah ini Mbak, kualitas manusia itu ditingkatkan.
Buatannya kita bilangnya curing atau pengawetan, pengasinan, biar itu nanti airnya itu keluar.
Salah satunya Nasi Murah di Tegal Rotan Bintaro, Tangerang Selatan.
Tantangan berikutnya adalah membuat bubur serintil.
Kita kerjasama dengan pemerintah dan juga Gapoktan.
Seperti pindang, opor, gulai, ataupun soto.
Ini juga Anda tahu ya, Lili Pintauli Siregar, dia merupakan Wakil Ketua KPK 2019 hingga 2000.
Tapi tadi saya diinfo katanya ada 200.
Misalkan di dalamnya ada kebocoran-kebocoran sedikit yang tidak kita ketahui.
Preskon Sekjen PBB katanya.
Pelayanan pemadam kebakaran gratis.
Yang sudah melakukan hal-hal banyak yang luar biasa.
Namanya kita fokuskan begitu untuk bisa melihat bagaimana perkembangan dari COVID-19 ini sendiri.
Jadi nggak perlu takut-takut lagi untuk kebersihannya gitu sih.
Untuk bisa masuk ke dalam istana.
Jadi kita perlu juga menyikapi perubahan-perubahan di dalam pernikahan sebagai lover.
Dan maksimal 3 kali pengulangan.
Coverage-nya masih rendah kayak Afrika.
Dan sangat rentan judgment gitu.
Dan berkembang di tengah-tengah masyarakat.
Nggak terbuka gitu, bahkan terkesan.
Selamat datang di Purwakarta, Purwakarta.
Swab antigen aja yang saya rasakan ya, itu anak saya nggak bisa diem.
jadi banyak yang mempertanyakan kapasitas kita juga dan budaya kultur patriarki kita yang masih menganggap perempuan itu lebih di bawah lah
Kalau dulu tingginya sama dengan batu itu, kalau ketinggian curugnya itu cuma 15 meter.
Seperti kalau menanam sayur bisa mengurangi pengeluaran kita.
Nah, ikannya ditangkap, karangnya mati.
Dari Mak Demplon akhirnya ya alhamdulillah itu sedikit-sedikit usaha yang saya rintis nih sekarang Mas di tahun 2020.
Nah, ini yang untuk disalahgunakan abuse of power.
Semua tips dan trik ini dilakukan Barbershop Asgar.
Apakah itu sesuatu yang masih sesuai dengan nilai-nilai pribadi saya atau enggak.
Ada dua series, satu dari Rapi Film yang judulnya Teluh, satunya lagi dari Screenplay yang judulnya Married Senior.
Ini juga ada kaitannya dengan kemampuan orang tua untuk bisa membayar.
Lalu kemudian juga untuk menghindari hal hal lain.
Kita ayak dahulu tepung yang akan digunakan sebagai bahan utama.
Keluhan para-para guide.
Ketupat yang digunakan untuk perang topat bukan ketupat yang berukuran besar seperti ini.
Limbah TPA Piyungan ini membuat air warga tercemar.
Pasti kebablasan itu biasanya.
Sementara itu, walau berasal dari negara Afrika, sorghum juga bisa diolah menjadi aneka jajanan tradisional.
Itu bengkaknya hampir 2 kali lipat, 3 kali lipat.
Karena itu delta ya, yang.
Will Jackson adalah CEO dari Engineered Arts.
Belum nampak sama sekali dengan alibi ataupun dalil yang mereka kemukakan.
Alhamdulillah ada penambahan ya sedikit lah, walaupun emang kita bisa menyambung hidup dari situ.
Seperti di Jalan Panglima Sudirman dan Imam Bonjol.
Eh, ternyata kita nggak bisa perform oke.
Nah, tepung ini juga biasa dikenal dengan sebutan tepung kanji.
Kebetulan memang Abu kerjaannya di dunia sepak bola, jadi dia tidurnya agak.
Tapi karena melibatkan institusi yang cukup keras.
Ternyata korban-korban ini sulit untuk menghubungi beliau gitu.
Ada nanti pertemuan khusus dengan anak-anak muda di Purwakarta gitu.
Harusnya kan ada upaya-upaya.
Keju mozzarella bisa meleleh dan melar dengan mudah saat dipanaskan karena faktor air dan titik lelehnya.
Melaporkan hingga Rabu 2 Februari 2022.
Orang-orang sekitarnya, ya kan, kemudian drivernya mungkin dan lain sebagainya.
Sepakat Pak untuk menenangkan masyarakat karena memang sudah cukup masif penyebaran informasi mengenai Mycoplasma.
Nah, nanti kita sesuaikan target-target itu, kita evaluasi per 3 bulan.
Judgment atau malah jadi apa, posesif, insecure, dan atau ngerasa kayak.
Untuk sementara tidak ada perintah evakuasi.
Beberapa orang kerap tertidur tanpa alasan.
Untuk zona inti itu adalah zona yang paling kaya, tempat memijah ikan dan lainnya.
Yang bisa didapetin oleh pengunjung yang datang berwisata ke Pulau Tidung.
Nah, di kita di Indonesia, di ASEAN, kita alhamdulillah nih.
Bagi Miko, ia lebih percaya menitipkan burung murainya di sini.
Masih memiliki utang hingga usia 40-an tahun.
Bersama dengan Direktur PT Tabi Bangun Papua atau TBP, Rijatono Laka.
Dalam penyiaran misalnya ada Komisi Penyiaran Indonesia.
Meskipun popularitas dan elektabilitasnya per hari ini masih cukup sangat rendah.
Bergabung bersama kami malam hari ini Deputi 4 Bidang Rehabilitasi dan Rekonstruksi BNPB Jarwansyah.
Karena kita tahu mereka adalah dari masyarakat kelas menengah bawah atau masyarakat yang rentan ekonominya.
Jadi sebenarnya itu yang menjadi fokus kita.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Batu, Jawa Timur.
Ya, seorang pedagang bumbu giling juga harus memiliki kemampuan.
Yang kedua, diambilkan dari dana BOS, yaitu mengurangi dana untuk sektor pendidikan gitu loh. Dana pendidikan, betul.
Hasilnya ya menurut saya sih oke gitu.
Kalau makan siang tuh kayaknya mundur jamnya, Pak.
Terus tinggal kita masukin susu cair.
Ini memang alurnya atau bagaimana ya Mas Yudi?
Oke, jika sudah mulai tercampur, kita letakkan nasi di dalam plastik terlebih dahulu.
Ini bagaimana kita memilih deposito yang tepat?
Semoga nanti hasilnya bisa dipakai untuk kepentingan warga juga, kembali ke warga.
Ditambah lagi kasus ini sangat disayangkan sudah pernah terjadi di teman-teman aku.
Ada pula tambahan makanan berupa sate dan giant katsu.
Ya paling suka. Kalau nggak daun nangka tuh daun apa? Kupu-kupu sama kaliandra.
Yang satu ini namanya Novi.
Dan mungkin kita harus lihat lagi cuaca ya Mbak ya.
Pada saat dia kemudian sudah mulai bisa sehat, dia harus menyehatkan diri.
Melanggar hak hak asasi kita juga.
Bang Charles, kalau berkaca ke
Di sisi kota saya akan mengajak Anda menikmati transisi lestarinya patrol alias kentongan ini.
Mengingatkan warga untuk mengelola sampahnya dulu di rumah.
Perizinan diberikan informasi yang transparan, misalkan tidak hanya mengenai tujuan atau apa.
Misalnya pada lansia atau kelompok-kelompok yang punya komorbid.
Karena kan permasalahan terbesar kita ya data ya Mbak Naya ya.
Kita tergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Putih Vanpudi.
Then they're not getting the graduate positions.
Di tahun lalu tuh beda-beda universitasnya gitu.
Dalam dosis yang disesuaikan dan diawasi oleh dokter.
Tapi kalau tidak juga ya apa boleh buat.
Namun rasanya, juara.
Ini menjadi sumber air bagi saat pertama kali Masjid Rahmat ini masih berbentuk langgar.
tapi ketika memang perekonomian berjalan sebagaimana tidak semestinya ini kita harus mencari
Jadi silaturahminya tetap dijaga sehingga mereka punya keeratan yang memang positif gitu.
Kalau saya mau invest di satu daerah.
Perceraian masih bisa aja terjadi gitu.
Dan nanti di akhir masa reses kita diwajibkan untuk mengumpulkan laporan.
Tujuh jenis bubur jenang yang bertekstur lengket dan kenyal, semua menggunakan campuran tepung tapioka.
Karena kalau nggak diputar dia gosong.
Itu juga yang lagi jadi inceran.
Atau ya karena memang sudah silaturahmi jadi dijalin saja.
Di tempat biasanya babi kutil itu lewat.
Kita ada berapa hektar, berapa ribu? Ada berapa
Namun prinsipnya tetap sama, yaitu menggabungkan beberapa produk UMKM dalam satu dapur dan membagi hasil penjualan kepada semua pihak yang terlibat secara proporsional.
Tapi adalah hak dan kewajiban kita juga sebagai nasabah untuk cek recek lagi nih secara rinci, secara detail.
Target saya insya Allah PSI lolos parliamentary threshold 4%.
Tapi jangan sampai artinya nanti.
Tenggelam seperti yang dilihat di berita-berita gitu.
Biasanya latihan digelar saat mendekati atau sesudah event-event besar.
Mata yang buta, kemudian juga sakit yang ditelantarkan oleh para pemiliknya sebelumnya.
Yang ketiga, yang terakhir adalah iringan musik pengalus atau penghalus.
Salah satunya adalah burger.
Namun tidak bagi pasangan Johannes Ongkowijoyo dan Novita Tantri.
Ketiga, alihkan perhatian dengan berbagai kegiatan positif.
Endapan saripati singkong kemudian dipindahkan ke dalam wadah penampungan yang lebih kecil untuk mempercepat penirisan.
Gimana untuk meningkatkan IPM ini, ya ini sumber dayanya seperti ini kan gitu.
Masyarakat diajak untuk sadar akan kebersihan.
Cuaca yang cukup panas sekitar 41 derajat Celcius.
Kita butuh juga jelly powder. Ini ada vla instan, jadi udah jadi, saya beli supaya gampang nanti untuk siraman di atas pudingnya.
Kalau kita bicara kondisi seperti ini, sebenarnya apa sih Mbak dampak-dampak yang bisa ditimbulkan akibat adanya insiden atau kondisi seperti ini?
Ya macam taruh pagar, taruh macam itu gali lubang untuk di jalannya babi itu kan, tapi dia.
Yang ingin saya sampaikan. Kemudian yang kedua.
Kalau aku baca-baca, Puteri Komarudin punya kekayaan di usia muda sampai 40 M.
Shifting ke kendaraan listrik ini adalah untuk aspek green.
Seperti apa? Yuk ikuti saya.
Hal ini memperlihatkan bahwa perekonomian Indonesia tumbuh solid sepanjang tahun 2020.
Hal-hal yang biasanya terjadi laporan seperti ada satwa.
Dan mudah-mudahan sih lebih bagus lagi.
Bagaimana fluktuasi harga di pasar tradisional Surabaya? Berikut pantauan koresponden Eka Rima untuk Anda.
Saya sendiri kurang mengikuti ya.
Dan semakin sulit untuk diatur.
Katanya, oh boleh deh coba katanya. Ternyata saya minum satu gelas tuh emang pokoknya pedesnya.

Apalagi kemarin misalnya contoh waktu lagi pandemi kan.
Jejak Yusuf Mansur dalam dugaan kasus penipuan investasi batubara.
Air yang berisi saripati singkong tidak bisa langsung diproses.
Adalah walaupun kita sudah mendiskusikan sebaik-baiknya ya sebelum menikah.
Jadi kamu suka ya kalau ada gambar-gambar apa nih?
Beda, memang dulu sih lebih gampang.
Sementara untuk limbah cangkang kerangnya, bersihkan terlebih dahulu dan keringkan.
Lalu dikira-kira saja berapa mili ke atas, seperti itu terus.
Salah satu olahan susu yang diproduksi di Kota Batu adalah keju mozzarella.
Dan 1 tahun yang kita tahu adalah anak-anak ini diasuh dengan baik oleh para ibunya masing-masing walaupun bukan ibu kandung gitu ya.
Khusus di bulan puasa ini, mereka bergerak untuk membangunkan orang sahur. Mendekati usia 3
Akan tetapi kalau kita bicara kapan kita harus mulai melatih kekuatan otot, sedini mungkin.
Malam istirahat, terus jam 7 udah jalan lagi kan.
Namun pada perang saat ini mereka tidak pandang bulu.
Apakah itu juga akan menghambat kemudian kutukannya dari dunia internasional terhadap Iran?
Tapi saya kira yang penting sekarang adalah.
Ya, hari ini peningkatan masih sekitar 30%.
Objek wisata Sawah Terasering di Tegalalang, Gianyar, dan Monkey Forest di kawasan Puri Ubud.
Pertama-tama tanak sorghum hingga matang.
Tempat ini sedikit berbeda.
November dan Desember itu sangat-sangat berbahaya di sini.
Harga sewa rumah susun biasanya cukup mahal, apalagi di Jakarta dan Bekasi.
Bagi yang belum tahu, sorghum ini adalah tanaman serealia.
Selama bekerja, Samuel dan Claudia juga memilih menggunakan transportasi umum untuk menghemat ongkos.
Sebagai kota metropolitan, Jakarta juga menjadi tempat tinggal warga seperti Heri Wibowo.
Menambah syahdu alunan musik yang biasanya dipadu dengan rebana ini.
Nah, saya kira 11.045 ini kalau mau.
Kemudian di DKI Jakarta.
Setelah masa inkubasi sekitar 10 pekan, telur akan menetas.
Apa sih dulu itu ada sebutannya.
Satu ya, masyarakat pasti akan jauh lebih apa ya istilahnya bebas ya untuk ekspresikan di mereka.
Kita sudah bekerja sama dengan Badan Siber Nasional.
Sehingga satu, mengurangi beban kerjaannya.
Kita akan bahas lebih dahulu siapa saja yang telah terjerat kasus atau tersangkut kasus oleh pimpinan KPK.
Inilah ya, sejarah ini yang sedang didapaktilasi.
Nah, oleh sebab itu tentu sistem perlindungan anak ini kan harus.
Paling hanya menambah keterangan saksi.
Ia memproduksi tenun berupa songket dan sarung.
Lalu Pak, ini kan nanti Mendagri ke depannya akan mengevaluasi Bapak 3 bulan begitu Pak. Ini jadi pressure atau
Selain kain batik untuk baju, para perajin juga mempersiapkan kain batik untuk selendang.
Disambut antusias tinggi dari masyarakat yang ingin bersilaturahmi.
Lagi-lagi karena faktor cuaca sangat berpengaruh untuk proses bikinnya.
Nah, ini kita tinggal tuangkan kaldu ya.
Bisa mengakibatkan obesitas atau penumpukan lemak yang berlebihan.
Salah satunya adalah evakuasi satwa liar yang masuk ke permukiman.
Dan perang saat ini adalah perang yang sangat buruk bagi yang saya rasakan.
Mungkin ada yang harus diantisipasi dan juga strategi ke depannya seperti apa?
Banyak yang bilang ya maksudnya nggak terlalu tinggi gitu.
Nah, kasus lain soal batu bara.
Saya berasa ikutan dijemur.
Jordi dan anggota DPLBM Indah Lestari selalu mengedukasi para agen wisata.
Memang bagi saya itu harus diapresiasi sebagai
Tidak pernah absen di Piala Asia U23 kali ini.
Terumbu karang yang berfungsi untuk menjaga populasi dan biota yang begitu eksotis memiliki ancaman dari aspek manusia.
Padang Lawas untuk membangun kampungnya kan begitu.
Kita harus berkembang untuk melebarkan sayap. Itu aja yang pesan saya.
Kemakmuran dan keadilan untuk bangsa.
Boleh nggak saya dikirimi kartu keluarga untuk jadikan bla bla bla.
Yang sudah berada di Nusa Dua Bali.
Saya kira itu memang masyarakat kita ini madas masih ada.
Karena ngamuk-ngamuk sendiri di sini, otomatis penonton yang lain kena juga.
Soreang, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Ajaran Islam yang belum sempurna.
Hiburan televisi. Bus kembali berjalan menuju dermaga reguler Pelabuhan Merak. Kendaraan
Toh mereka sudah jadi saudara gitu ya.
Kanza Tamarindora, Ganjar Wicaksono, Surabaya,
Dan nomor empat, kadang-kadang juga bisa kita lihat dari suku bunganya.
Jadi tidak hanya pihak sekolah, guru, kemudian harus ada orang tua termasuk juga penyedia transportasi.
Kalau misalkan ada pendidikan seksualitas yang memang merata.
Seperti berbagi minuman milkshake.
Waduh, jadi lumayan juga ya.
Atau play date atau main bareng anak dua ini dengan bersama keluarganya masing-masing gitu.
Yang kita wakili, karena thanks to social media semuanya jadi terbuka.
Itu nggak yang kayak Dinamis.
Apa yang memang saya mau sampaikan kepada pasangan saya terkait ini.
Atau ada yang lain?
Atau Siska Perbapu Provinsi Jawa Timur, harga masih cenderung sama.
Lalu bagaimana ya caranya untuk memilih universitas atau jurusan yang tepat?
Jawa Timur tentunya akan ada beberapa pembatasan-pembatasan.
Jadi postur APBD itu yang perlu di ini Bang ya?
Yang ini yang temen lu ini si Real Dilan itu anak Malaysia ya itu ya?
Ya, sejak subuh bahkan sebagian pedagang sudah sejak tengah malam.
Seperti jasa tukang urut patah tulang yang terletak di kawasan Cilandak Barat,
Nah, dari mana bayar preminya? Dari tabungan kita.
Ini banyak bebatuan dan menanjak jalannya.
Dari sana nanti akan ada sebuah transformasi kan.
Nah, ini tentunya menjadi tugas dari penyidik untuk memperdalam apakah kasus-kasus serupa pernah dilakukan oleh yang bersangkutan seperti itu.
Pengumpalan ini dapat membuat tekstur cincau kasar dan tidak kenyal.
Faktanya. Nah, ke mana selisihnya? Nah, itu.
Nah, ragam kuliner kali ini kita mau cari referensi kuliner daging untuk sajian Idul Fitri.
Oh, seru sih tapi.
Kali ini saya mau mengajak Anda mengintip proses di balik manisnya bubur Madura.
Peraturan di bawahnya. Sebetulnya begitu.
Dan meningkatkan penghasilan masyarakat di sekitar wilayah operasi kita khususnya ya.
Ya, dari dulu adalah penyakitnya.
Sekarang saya berada, tadi saya melihat banyak sekali kendaraan diputar balik.
Ya, terima kasih. Jadi terkait dengan larangan perpisahan di luar sekolah yang nampaknya bukan hanya di DKI.
Tugas mulia untuk masa depan Indonesia yang hebat.
Terakhir, jangan malu untuk menggunakan bantuan medis seperti psikolog atau ahli kejiwaan.
Cuman salah satu sisinya lagi adalah bagaimana orang mempunyai ekspektasi yang sangat besar terhadap kemampuan saya.
Konsisten itu bukan 6 bulannya saja.
Sempat akhirnya ngulik langsung dari YM-nya nggak?
Juga menjadi alasan sejumlah wisatawan datang.
Masyarakat juga disarankan untuk semakin peduli terhadap literasi keuangan yang dapat dipelajari melalui banyak saluran.
Iya, kebetulan kan kita di Rostov ini tuh sebelumnya tuh kita ada banyak banget ya orang Indonesianya gitu.
Dan keju jenis ini akan meleleh sepenuhnya di atas suhu 50 derajat Celcius.
Beresiko untuk nyawa dari burung ini. Jadi saya juga nggak berani deh untuk ngasih makanannya.
Nah, itu. Nanti kalau kita melihat ular ini ya, jangan seorang diri.
Sepertinya antusiasme masyarakat untuk melakukan booster terutama ini.
Bisa kulit sapi menjadi terlalu lunak dan mudah hancur.
Tapi sebenarnya dari hal-hal sehari-hari itu bisa dijadiin learning experiences juga dari situ.
Coba deh Pak, pilih touring atau nembak, Pak?
Aku punya hutang 9 belum aku bayar semua.
Lalu selanjutnya ada kemitraan dengan pihak lokal.
Kalau saya sih berharap makin maju ya.
Jangan lupa bahwa di bulan Ramadan ini.
Perbedaan keduanya adalah pada jenis lendirnya.
Nih kita ini beda sama di sana.
Drop out atau berhenti kuliah.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Positif karena beliau sudah berkiprah begitu lama.
Junto pasal 55 ayat 1 ke 1 KUHP, Undang-Undang Nomor 8 Tahun 1981 tentang Kitab Undang-Undang Hukum Acara Pidana atau KUHAP serta peraturan hukum lain yang bersangkutan.
Terus juga pernah di Dinas Penanaman Modal, terus pernah di Kepala Dinas Pariwisata.
Kalau misalnya mau invest ya invest aja.
Dengan tidak sakit atau sehat secara fisik dan mental.
Itu soal kesehatan iya sih, bener sih. Iya.
Bang, tepung ready bang. Ini air panasnya udah siap.
Meskipun kalau kita kaji lebih jauh juga ada plus minusnya juga sebetulnya kan.
Itu yang sebenarnya harus lebih banyak dipersiapkan sehingga orang-orang mau beralih ke kendaraan umum berbasis listrik tadi gitu.
Yaitu cabai hijau keriting dan cabai merah keriting.
Itu sebagai pemicu terjadi bencana kebakaran.
Warna yang menarik menjadi alasan sejumlah orang tua memilih susu bervarian rasa untuk anak-anaknya.
Kehidupan atau sehari-hari berinteraksinya gitu?
Sekarang kan makan siang gratis.
Kemarin wajah institusi Polri.
Mireng biasanya menjadi teman menyantap kuliner khas Banyumas seperti soto atau kupat tahu.
Walaupun warga tadi dikatakan sudah mengevakuasi diri ke tempat yang lebih aman.
Wajib menggunakan aplikasi Peduli Lindungi.
Jadi merengnya memang wajib ya.
Itu pintunya agak lebih tinggi sedikit. Kalau yang di rumah dulu itu memang mungkin agak setiap kali harus nunduk, harus nunduk.
Selain alat makan, dua lemari yang cukup untuk menampung baju, saya ajak ke dapur seperti itu.
Di Padang Lawas itu biasa ada lopo-lopo itu.
Biasanya minimal berapa nih Bu yang bisa dipanen?
Demi cuan yang jumlahnya bisa mencapai puluhan juta rupiah per bulannya.
Oh, kenapa budaya literasi kita kurang?
Langkah pertama menjinakkan ular piton maupun sanca adalah menutupi pandangan ular untuk meredam sifat agresifnya.
Makanan Indonesia kan rakyat kita kan sehari sebenarnya banyak juga yang menggunakan nasi itu bungkus.
Nah, tapi ya sempatlah terlihat gua ada yang.
Terus kita juga ada subsidi KUR, kredit usaha rakyat, yang disubsidi sampai bunganya itu hanya 6%.
Pada tahap awal, pembelajaran tatap muka mulai dari SD hingga SMA di Kota Bandung dilakukan di lebih dari 300 sekolah.
Oke, siapa sih yang bertanggung jawab untuk menjaga data pribadi pengguna aplikasi Peduli Lindungi ini?
Sosok Bu Rohani dinilai mampu membuat pengaruh positif bagi lingkungannya.
Arya Dita Utama, Egy Agung, Jakarta.
Terus di tengah jadwal rapat yang misalnya dari pagi sampai malam itu kita selip-selipin lah.
Kebutuhan ibu-ibu itu kan mungkin nggak bisa IT, ya diterusin kayak gitu, kayak gitu tadi.
Nah, habis pulang kerja kurang pas rasanya kalau kita belum isi perut.
Di hidung kita ini ada Streptococcus.
Wakil Ketua Umum Partai Golkar dan juga Zainuddin Paru.
Artinya ketika dia memotong-motong bagian organ itu dilakukan dengan sadar dan dengan perasaan yang biasa saja, sudah tidak menakutkan bagi dia gitu.
Gitu. Itu salah satu yang bisa memicu insomnia.
Kembangkan terus, semangat terus, jangan cepat puas.
Bawaslu-nya, kita fasilitas apa kebutuhannya.
Beliau selalu menunjukkan sama kita keluarganya konsistensi beliau dalam memperjuangkan apa yang beliau percaya.
Cuman kalau aku nanti akan rencana menikah, itu hal yang penting banget aku tanyakan ke pasangan aku, selain finansial.
Dengan catatan waktu 1 jam 16 menit dan 57 detik.
Konsumen banyak yang mengurangi jumlah pembelian.
Mereka berebut ketupat yang dilempar dari pagar kemali.
Terima kasih narasumber saya hari ini.
Jordi gusar melihat rusaknya terumbu karang yang menjadi rumah dan tempat pemijahan ikan.
Tetapi dipastikan bahwa anak-anak ini satu asuhan penggantinya.
Ini kan akibatnya jadi mengganggu arus lalu lintas.
Penyakit mulut dan kuku yang menyerang hewan ternak sebenarnya mempunyai sifat self-limiting disease atau dapat sembuh sendiri khususnya bagi sapi dewasa.
Nah, hal ini juga berlaku bagi lansia yang tidak memungkinkan untuk menjalankan puasa.
Ada bekas kayak net buat jaring-jaring buat ini.
Juga disediakan jenis gilingan kasar.
Di Cipayung Bambu Apus, Jakarta Timur.
Ya, yang pertama untuk memperingan tugasnya Pemda.
Ia masih menyimpan pengalaman pulang kampung.
Di Jalan Majapahit hingga Jalan Juanda.
Dan hal ini juga bisa diterapkan dalam usaha barbershop Asgar.
Dan kebetulan akhir pekan kemarin tuh akhir pekan yang menurut gue cukup bola gitu buat gue.
Karena apa yang terjadi di Gaza, IDF.
Rangkaian prosesi ngunduh mantu Kaesang Pangarep dan Erina Gudono ini.
Dan proses pematangannya di cure, ngeluarin air dari ikannya.
Antara lain tadi di mana namanya tuh Kebon Nanas.
Bahwa ternyata yang bisa memberhentikan pimpinan KPK adalah presiden.
Kasus COVID-19 di Kota Bandung terus mengalami lonjakan sejak 2 minggu terakhir.
Kalau nyusurin waduk atau situnya tuh.
Skill basket lu apa nih yang menurut lu?
Jadi Dinas Penanaman Modal pas zaman Ahok.
Merekat maksimal satu sama lain.
Kondisi kekebalannya baik, jadi bukan tidak mempunyai penyakit penyerta.
Tetapi kita akan lebih mudah menemukan migas di area yang lama ataupun mature.
Bahkan tadi ada anggota kita yang terjeblos.
Ini adalah gambar yang diambil sebelum terbakar.
Jangan lupa sekalian follow, like, dan juga subscribe ya.
Sekitar 47% dibandingkan dengan tahun sebelumnya. Dan dari jumlah tersebut ada sekitar 22 juta.
Nah, biasanya ngapain sih Mbak selain terjun di dunia politik?
Meski tak sepadat hari sebelumnya, ribuan kendaraan sempat terjebak macet di ruas jalan tol Ciawi menuju Gadog.
Aturan dibuat untuk meminimalisir resiko penularan COVID-19 pada anak yang belum divaksin.
Ini artinya harus dibicarakan secara koalisi.
Artinya mengharuskan bagaimana di pintu masuk dan sebagainya.
Serta motif ketidakadilan atau motif seksual harassment.
Karena memang concernnya yang pertama itu anak-anakku kan agak picky banget sama makanan.
Jadi definisi beliau komplit itu adalah secara pendidikan kita selesai sampai target kita, misalnya target saya sekarang pengen jadi dokter gitu.
Dan juga sebagai bentuk komitmen mereka agar tidak sembarangan seperti itu.
Jadi sekitar bulan Oktober sudah mulai.
Bagaimana kelompokku di wacana.
Data, ya, saya ingatkan berbahaya.
Saat percobaan berikutnya, hasil pekerjaan saya masih belum sempurna.
Yang berkembang pesat pada tahun 2000.
Saya pengen minta tepuk tangan yang paling meriah kepada dua ketua umum kita.
Tidak bisa dalam 2 tahun semuanya terselesaikan.
Setelahnya mobil iringan jenazah Eril akan bergerak langsung mengarah ke Cimaung.
Proses pembuatannya bisa memakan waktu satu hari penuh.
Saya ketika menangani kasus korupsi pun.
Di tempat sekarang pun di Kementerian Investasi Pak Bahlil juga mempunyai skill komunikasi dan kepemimpinan yang saya banyak sekali belajar gitu dari beliau.
Di RW 05 bisa terpenuhi.
Perusahaan yang mengadopsi AI.
Agar serangan ini telah selesai.
Sama dua mobil listrik.
Menargetkan 30% dari luas perairan Indonesia akan menjadi kawasan konservasi.
Di mana di atapnya itu ada bangunan atau arsitektur Bagonjong.
Dengan utang HECS lebih lama dari yang mereka inginkan.
Katanya ada tawaran gitu dari Taiwan.
Monggo, monggo, ambil aja semua, Bu.
Dari tingkat 5 ke 6, ke 7, ke 8, 9, 10.
Awal itu dari Terminal Kampung Rambutan itu sekitar jam 12.30 siang. Dan sekarang
Maka insya Allah dia akan bisa menyelesaikan tugas ini sampai selesai.
Ditutup dari titik Riung Gunung demikian.
Masih seperti air yang kena cairan cincau dikit. Masih belum.
Atau kalau sekarang nggak zamannya TV, handphone.
Kayak kalau misalkan nanti udah ada anak lebih banyak tanggung jawab gitu.
Dan melakukan peribadatan sesuai dengan ketentuan agama masing-masing.
Ada juga beasiswa federal, hibah, dan diskon utang HECS.
Apa aja naik, cuma hujan yang turun.
Sejak waktu itu ikut Larusso, Krismon, akhirnya.
Karena tadi Bung Akmal menyebut bahwa secara statistik kita berbanding sama begitu dengan Irak.
Pelan-pelan atuh, Pak. Aku baru anak baru nih.
Yang menjadi fokus paling utama adalah bagaimana kita bisa meningkatkan tingkat literasi keuangan kita.
Dan biasanya menjelang siang hari.
Berarti akan ada wacana itu bisa dilakukan ya Pak?
Sebenarnya malah nggak ada tim basketnya gitu.
Seiring dengan kencangnya rumor reshuffle kabinet pada Rabu Pon 1 Februari kemarin.
14 tahun gue liat di berita di Jawa Post sempet baca lu 22 meter tuh berarti tuh.
Sampai tidak bisa tidur.
Hanya menyebutkan defisitnya lebih dari 5%, tapi kita tidak mengotak-atik yang 60% nih, Pak Citi.
Masyarakat masih bisa percaya dengan KPK?
Tempat robot Yumi menanam benih pohon yang dengan cepat menghilang di dalam air.
Sehingga kita tidak melihat perlu adanya penambahan-penambahan ruang-ruang perawatan ataupun ruang-ruang isolasi.
Tapi kalau Lulut ngerasa semakin gue yakin dengan obrolan ini bersama partner.
Ini juga membawa air ke titik-titik api sangatlah sulit medannya.
Selanjutnya, meski identik dialami oleh orang yang sudah berusia lanjut,
Yang rencananya akan digelar oleh pengelola objek wisata Taman Seribu Cahaya The Lodge pada September 2022.
Karena saya merasa selaku wakil rakyat harus transparan di awal dong.
Tidak ada kekhawatiran bahwa.

Berarti belum mengerucut satu nama begitu ya, Bang Doli.
Small step to create a big steps.
Alerts at certain times and locations.
Semoga itu tidak benar ya. Saya juga tidak suka kalau itu benar ya.
Masker merupakan usaha yang sangat menguntungkan.
Nasi uduk Gondangdia buka dari jam 10 pagi hingga jam 11 siang.
Sama security officernya si Suko Sutrisno ya. Ya, tapi
Sosis beduk juga banyak dipesan untuk acara hajatan, rapat, arisan, maupun pertemuan lainnya.
Tapi dari Kementerian Kesehatan sendiri seperti apa?
Di Jawa Barat bagian utara itu merupakan area yang
Artinya tidak berkegiatan di gedung.
Makanya dia harus tidurnya di kasur yang kapuk atau misalnya di matras gitu.
Bahkan di dalam rumah.
Lorong ngunci ya, bukan lorong yang terbuka kayak JIS ya.
Itu makin menambah ketidakpercayaan pada masyarakat.
Saya tak melihat ini sebagai mimpi sebuah bunga tidur.
Clarissa Aradia, Muhammad Wahyudi, Tangerang, Banten.
Tapi dalam waktu 5 bulan sampai November bisa lah kalau masalah data itu Bang.
Jadi kayak living allowance gitu.
Nah, bus ini juga pengoperasiannya dioperasikan full oleh wanita.
Dari PSI dengan program-program sehingga nanti bisa meningkat gitu.
Hal ini dikhawatirkan akan terbawa ke saluran air dan menyebarkan virusnya.
jangan lupa like share dan subscribe ya
Jadi masuknya PAN dan Golkar tidak akan menggoyahkan apa yang menjadi keputusan Muktamar.
Meskipun status DKI Jakarta tidak akan lagi menjadi ibu kota.
Masih ada subsidi 7 juta misalnya ya.
Berarti Pak nanti sistemnya posko ini kan kemudian pengaduan masuk, kemudian semuanya ini akan di follow up. Iya.
Tetapi pertimbangan utamanya tentu pertama.
Terus kayak pas disebutin namanya aku teriak sih, bener-bener satu hotel mungkin denger kali ya.
Terus jangan lupa kita kasih hiasan flanya di atas.
Kemudian setelah sampai tadi ke BKSDA, BB mengatakan belum ada tim evakuasi ataupun tim rescue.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
Sehingga penghuni itu bisa layak dan bisa dianggap orang yang tepat untuk menempati rusun tersebut dan hanya membayar Rp10.000 per bulan.
Dialog bagaimana mengatasi sementara ini.
Jadi kalau boleh saya ceritakan sedikit.
PT Kereta Komuter Indonesia KCI berencana mengganti armada KRL.
Maklum, Ratna tidak punya kulkas sehingga ikan yang belum terjual dititipkan di tetangga.
Bukan hanya Persatuan Mahasiswa Nasional saja yang mengatakan utang HECS ini.
Hal ini membuat pembeli bersedia meluangkan waktunya untuk memburu pakaian yang mereka inginkan.
Di mes salah satu universitas di Kaohsiung.
Nah, apakah misalnya nama Kaesang ini akan muncul sebagai bakal calon gubernur DKI Jakarta?
Atau ih apaan sih, kan kita belum mau kawin, ngapain ngomongin kayak gitu.
Katakanlah mungkin kalau misalnya terlalu.
Dan seberapa besar potensi tersebut dapat terjadi?
Iya, Bang. Baunya kencang. Waduh, salah buka masker. Waduh.
Kebetulan pas itu juga belum banyak, cuman dipercaya sama sekolah.
Yang paling merasakan dampak dari kesulitan ekonomi yang ada sekarang itu bisa senantiasa mendapatkan perhatian dari pemerintahnya.
Maksudnya sampai sekarang aja masih.
Antisipasi yang dilakukan BNPB?
Ya udah setahun terakhir ini kita sudah melakukan exercise.
Selain itu, Sri Mulyani juga meminta klub motor besar pegawai pajak yang bernama Blasting Rider DJP dibubarkan.
Membahas soal ini kemudian mendapatkan responnya seperti apa sih?
Seperti pekerja biasa yang melakukan pekerjaan mereka, tetapi jam kerjanya itu di atas 12 jam begitu kan.
Yang semakin beragam dengan fitur yang modern.
Dan mereka mencari di mana sih bisa taruh duit ini.
Dan tentunya kita akan melihat juga bagaimana pertarungan dan konstelasi partai-partai.
Memang rumah sakit yang terbesar.
Sehingga tidak jarang berakhir dengan aksi nekat.
Tapi karena ada Megawati di situ maka jelas Ganjar.
Dampak yang signifikan yang mengkhawatirkan nanti-nantinya.
Kabel listrik yang terjuntai dan dapat tersangkut di kendaraan kami.
Yang besok November akan ada election.
Sebuah struktur yang ideal.
Dan jadi kayak semuanya lancar.
Baswedan juga muncul nanti di partai Anda untuk diusung?
Nih, nih.
Ini yang akan memicu alarm ya pada level global.
Kantung udara itu diisi oleh
Yang berkontribusi pada pemutihan karang.
Kita melakukan sumur pengembangan ataupun sumur infill.
Nah, jadi sama upahnya yaitu jika sudah.
Dan pasti enak banget karena mereka pasti suka dong ya sama yang namanya coklat.
Yudi, seperti yang Anda katakan tadi, tidak gampang untuk bertemu dengan pihak yang berperkara di lapangan.
Proses pencetakan ini tak kalah sulit dengan proses lain.
YM. Kalau soal dakwah
Tetapi warga sekitar dan orang-orang yang sering ke sini mempercayai bahwa masih ada satu peninggalan yang masih ada hingga saat ini.
Kenapa? Dunia tepuk tangan. Kenapa?
Kapasitas dari industri kita jadi malah menurun karena kita membuat aturan-aturan yang mungkin semestinya tidak perlu ada gitu.
Ini tepung tapioka plus garam, kemudian dikasih pewarna seperti ini, dan ini nanti tinggal dicetak.
Banyak sekali sudah yang kita improve ya.
Membelikan HP serta membuat konten keluarga ndeso.

Saya listrik bayar tiap bulan.
Ya, di awal tadi Bapak katakan ini tidak terlalu jauh lokasinya daripada existing eksplorasi yang sudah ada. Nah, lalu bagaimana yang dilakukan?
Serta Dinas Ketahanan Pangan, Kelautan dan Pertanian.
Ibu sambung atau ibu apa ya?
Salah satunya adalah dengan mengompres dengan air dingin.
Nah, jika Anda butuh waktu beristirahat dengan durasi yang lebih panjang, memejamkan mata dan meluruskan kaki, Anda bisa melakukannya di hotel di dalam rest area.
Nah, itu yang pertama. Yang kedua, menjadi ilmu dan bahan belajar.
Semua beban itu ditanggung oleh pemerintah.
Sekarang ketika baru terjadi emosinya mungkin apa gitu ya.
Kemudian testing itu juga yang akan menentukan.
Wow, jauh lebih lengket.
Waktunya merekatkan bahan-bahan tadi dengan gula.
Dirasakan anggota Babin Kamtibmas Polsek Kesugihan Cilacap Aibtu Warsito.
Itu emang unsurnya dari suami. Tak mau berlarut, Endang berupaya menambah.
Itu ternyata sudah berefek ke beberapa negara tetangga lainnya seperti Syria, Lebanon, sorry, Syria, Jordania, dan Irak. Gitu.
Beda ya daripada yang ini kan lain.
Hampir kalau nggak salah wawancara kami kurang lebih selama 30 menit.
Tapi ternyata video itu viral, setelah itu nggak ada kabar lagi.
Tapi dia sendiri sebenarnya fungsinya adalah mengurangi nyamuk.
Bangunan masjid dua lantai yang baru berdiri beberapa bulan lalu ini.
Jadi ini nggak seperti kelihatan adonan seperti biasanya ya.
Terbang ke Papua pada 3 November 2020.
Indonesia tuh possible, apa, peluang untuk resesi kecil sekali dibanding misalnya Inggris, Amerika gitu kan angkanya lebih gede. Oke.
Tinggal permasalahannya lainnya adalah lalu lintas kan.
Ketika terjadi lonjakan, maka sistem kesehatan di Indonesia.
Lalu tentu juga harus ada edukasi terhadap masyarakat.
Terbuat dari olahan tepung dengan resep turun-temurun.
Nah, kemudian setelah kita energi kita sudah tahu, protein kita sudah tahu, kemudian yang perlu kita pikirkan adalah kebutuhan zat gizi mikro. Nah,
Untuk menyelesaikan permasalahan ini.
Nah, makanya dari sini saja itu beban negara itu sudah berat gitu.
Dan juga membatasi kegiatan mengobrol atau makan dengan berkerumun dengan banyak orang seperti itu.
Tak jarang, semakin bertambah usia, pilihan olahraga yang dilakukan semakin terbatas.
Saat surut itulah yang kemudian dimanfaatkan oleh warga untuk melakukan bersih-bersih rumah, sekaligus menjaga rumah mereka agar segera bisa dibersihkan begitu.
Berawal dari ide itulah, kentongan alias patrol mulai dikenal masyarakat luas.
Ataupun yang ingin terjun ke politik atau bagaimana nih?
Yang bisa mencetuskan penyakitnya.
Badan Geologi Kementerian ESDM mencatat Gunung Ruang di Kabupaten Kepulauan Sitaro, Sulawesi Utara erupsi eksplosif hingga beberapa kali.
Karena pasti akan mempengaruhi kehidupan kita gitu, kehidupan pribadi.
Namun tidak semua hari berjalan mulus.
Ibu, tapi kemudian dengan ide sebelum keberangkatan.
Apakah yang kali ini juga begitu atau bahkan tidak ada lagi bunyi suara peringatan?
Gambar karena belum ada foto resmi dari pemerintah.
Di beberapa postingan ada main basket.
Takut kayak gue akan melawan dunia nih, fans-fansnya.
Tapi jangan memasak terlalu lama.
Jadi sekarang lebih ke Muay Thai.
Meskipun pemerintah melalui Kementerian Perdagangan telah melarang impor pakaian bekas.
Namun perlu batasan dan mengontrol keinginan.
Cincau hitam yang berkualitas memiliki warna hitam pekat dan merata.
Yang lalu dia kan masih muda, kemudian dunia DPR itu atau politik tuh dibilang kaku.
Ikut restorasi terumbu karang di dalam laut.
Laporan dari Australia Explained kali ini yang disusun oleh Phil Tucek.
Pertama bahwa host atau inang dari virus ini hanya manusia.
Pesanan berupa snack box tak henti mereka produksi setiap harinya.
Benefit yang tinggi kepada agen penjualnya.
Karena kemudian berlanjut dengan cerita soal mimpi itu kan.
Orang yang memiliki kuasa tuh punya kesadaran diri untuk bertanggung jawab.
Baik itu Idul Fitri, kemudian Natal.
Yang disebabkan oleh gangguan irama bicara.
Kalau Tangsel masih boleh lah.
Ada ribuan petugas penanggulangan kebakaran dan penyelamatan DKI Jakarta.
Meski begitu, Ketua Asosiasi Pengusaha Indonesia Haryadi Sukamdani mengatakan
Banyak yang mencibir karena niat bikin YouTube.
Ada itu saling mengingatkan.
Kampung ini menyimpan banyak peninggalan bersejarah seperti sumur tua, makam Belanda, makam di dalam gang dan rumah warga.
Pembeli pakaian di pasar thrifting terus berdatangan meski waktu telah menuju petang.
Jadi apakah nanti Palace juga bakal
ketika musik patrol ini sudah berjalan kelihatan seperti musik yang sudah berjalan
Aduh, keseleo apa patah tulang ya?
Atau yang dikenal dengan panggilan Mbah Beduk.
Jadi nanti kita lanjutkan Inside Journey.
Semua pekerja yang menjadi tukang cukur rambut Asgar di ibu kota memang berasal dari daerah Garut, Jawa Barat. Baim adalah salah satunya. Pria asal Garut ini bahkan telah 20 tahun bekerja menjadi tukang cukur rambut Asgar. Bahkan
Mereka sudah hidup 50 tahun, 60 tahun lebih dulu daripada kita, sudah melihat dunia dari A to Z-nya seperti apa.
Bukovisa menyarankan cara mengantisipasi lupa.
Kalau misalkan nggak dijual di tengah-tengah, kalau sampai jatuh tempo.
Kalau udah menunggu posisi yang tepat ya, Pak.
Pak Jarwansyah, mungkin Anda bisa gambarkan juga perjalanan Anda.
Produk keuangan atau menjadi bagian dari konsumen jasa keuangan.
Dukungan Capres PSI di 2024 adalah.
Beri sedikit tepung pada wadah cetakan.
Saatnya mengenal Presian lebih dekat.
jadi itu yang kemudian dimanfaatkan oleh warga untuk melakukan proses di rumah
Nah, ini juga menjadi faktor mengapa kemungkinan terjadi peningkatan dari angka 60 per minggu menjadi 267 ya.
Sehingga apa yang menjadi kekhawatiran Mbak Feni tadi kan tidak berulang ya.
Untuk harga, untuk yang 4 jam.
Apakah ada perubahan begitu polanya saat perhitungan suara, Pak, yang dilakukan oleh Kemenkes?
Tahu, gue nggak ngerasa safe sama dia sama sekali.
Yang percaya pembangunan 5 tahun terakhir harus dilanjutkan.
Yang ngebantu teknis lain aja.
Jadi begini, penyakit mulut dan kuku ini adalah penyakit virus yang sangat menular.
Dan tentu saja kalau kita rawat, ya, jaga kebersihan lautnya dan juga pantainya, ini bisa menjadi salah satu tujuan wisata yang sangat-sangat menarik.
Apakah faktor elektoral dan juga popularitas ini masih diutamakan untuk memilih kandidat?
Jadi menurut saya saut-sautan itu bagus-bagus saja.
Makanya dari appearance-nya, dari penampilan awalnya kita sesuaikan.
Oke, semangat ya biar bisa segera selesai begitu.
Satu negara masih digoyang COVID terus-menerus.
Contoh dari Pak Jokowi adalah.
kepanjangan tangan partai politik dan sebagainya.
Karena tadi dihadapi oleh berbagai tantangan gitu.
Kenikmatan mencari dan mengendarai ombak menjadi salah satu alasan Rajo serius berlatih sebagai peselancar.
Bahwa rekonsiliasi itu kan soal bahasa ya.
Sebesar 500 juta, 300 juta.
Dan itu aku ngeliat mereka kayak setelah mereka melakukan itu.
Virus ini sifatnya dia bisa hilang sendiri selama 3-7 hari.
Bahkan Pak Ahok sendiri saya kira kan punya loyalis yang cukup kuat juga ya di Jakarta Barat dan Jakarta Utara.
Kalau misalnya dia alpa ya nggak cuma satu atau dua gitu kan.
Tapi sebelum ngobrolin soal ASEAN bisnisnya nih, ada satu pertanyaan yang apa ya, cukup bikin netizen penasaran.
Walaupun termasuk juga perusahaan milik negara gitu ya.
Saat ini harganya juga relatif sama, BBM juga masih murah gitu.
Jadi ketika yang ribut tuh juga udah langsung dapet sanksi.
Embel-embel seperti halnya tabungan pendidikan.
Which is walaupun tetap pulau, tapi kan masih ibu kota.
Untuk menahan desakan warga yang berbondong-bondong.
Mengatakan kelompok ini menanam pohon asli Amazon.
Ini yang proses pengolahannya memakan waktu paling lama.
Yang menyebut bahwa justru ini berbanding terbalik.
Seporsi nasi ayam dan bebek dijual dengan harga yang sama.
Berarti sebagai bisa pembuat kebijakan ini memang mendorong kayak kripto dan lainnya ini supaya regulasinya lebih jelas.
Itu kan Padang Lawas itu terkenal sebagai lumbung.
Kalau gue kan di sini di Bandung masih sering.
Memberangus orang orang yang kritis gitu ya.
Mie disusun 15-20 lapis sebelum dimasukkan ke dalam drum.
Pasti kalau mau ke mana-mana nanti minta tolong ya Ir, bawain, bawain, bawain gitu.
Memotong dadu kecil-kecil.
Beberapa permasalahan lainnya adalah terkait dengan perilaku dari wisatawan.
Ketan hitam menjadi salah satu makanan dalam sajian bubur jenang juga menggunakan tepung tapioka sebagai pengental.
Lu kalau lu catat tuh perubahan-perubahan apa yang signifikan terjadi saat COVID, Bang?
Begitu dengan keluarga-keluarga yang memang lokal di
Tapi saya lihat ini ada sampah-sampah plastik.
Gambar kadang tidak menempel, gambar tidak sesuai dengan hasilnya, tidak sesuai dengan harapan atau ekspektasi kita.
Pertama, kenali minat, bakat, dan potensi diri sedini mungkin.
Yang terpenting, faktor lingkungan sangat berperan agar seseorang dapat mengatasi gagap. Lah ya. BBN. Halo Febri.
Sulit mencapai prestasi akademik.
Itu adalah bumbu yang pakai kelapa gongseng.
Oke, itu harus ada pendalaman yang lebih menyeluruh lagi terkait dengan hal itu.
Pada Kamis siang, para pedagang seragam terlihat sibuk melayani berbagai keperluan para pembeli.
Maksudnya aman atau enggak ya tergantung ini orang dari hasil asesmennya yang boleh apa yang nggak boleh apa gitu loh sebaiknya.
Kan politik selalu terbuka untuk dibicarakan.
Menuju ke Bandarjaya, Provinsi Lampung. Bisnya udah di depan, warna merah ini. Sekarang kita coba
Ya. Ada yang 5,3, ada yang 5,5, dan lain-lain.
Peneliti juga masih mengulik lebih dalam berkaitan penyakit ini. Lalu muncul hipotesa-hipotesa.
Nah, dapat berpartisipasi dalam tiga kategori penghargaan.
Terus apa yang perlu kita lakukan supaya skill-skill pemotong kita juga naik atau lebih baik gitu.
Artinya ingin membuat Pak Firli istilahnya turun dari pimpinan KPK dengan hormat, dengan baik.
Jadi terkadang aku juga ngerasa aku masih ada surnya gitu.
Kali ini saya bertemu Yupin, kucing yang mengalami kebutaan namun terlihat sehat dan lincah.
Mampu. Kurang lebih itu, Mbak.
Tapi harus ditunggu setidaknya selama satu hari.
Nah, berarti apa nggak begitu suka perubahan kah?
Melakukan perbuatan melawan hukum namanya.
Operasinya itu apakah dengan open surgery dibuka cukup besar,
Enggak 2 minggu sih, belum 2 minggu, tapi minggu kemarin ya.
Agar puasa terasa lebih ringan dan lancar, perhatikan dan seimbangkan antara kebutuhan energi, protein, lemak, dan penuhi pula zat besi dan cairan bagi tubuh, baik pada waktu sahur maupun berbuka dengan baik.
Nah, tapi kemudian bukan komitmen aja, tapi juga ada intimacy.
Salah satunya biji salak terbuat dari campuran ubi jalar dengan tepung tapioka.
Membuat akses bagi yang lain lebih mahal.
Aksi para atlet para layang ini dilakukan dalam rangka pra-event menyambut kompetisi para layang bertajuk Paragliding Akurasi Series.
Dari pemerintah daerah atau dinas setempat.
Tepung tapioka ini sudah kering sepenuhnya loh.
Maka diyakini kemarau panjang akan melanda desa ini.
Mengajar di sekolah-sekolah lain.
Dan toko buku yang seperti ini tuh akan selalu hidup menurutku karena ada pasarnya sendiri.
Jadi pengalaman-pengalaman mereka yang sudah mereka dapatkan.
Bahkan tadi pagi sempat disambut dengan ini rainbow, dengan pelangi.
Sepanjang tahun 2022, ekonomi Indonesia berhasil tumbuh 5,31% year on year.
Dan telah melalui fase melahirkan anak sapi.
Dan mereka juga punya kapasitas atau kapabilitas yang mereka sudah tunjukkan di tempat daerah mereka masing-masing. Ya.
Mereka. Ini sudah berlangsung berapa lama, Jerry?
Pendatang dari daerah yang ingin mencari nafkah.
Mei 2023 lalu membuka sebuah kedai buku di Jakarta.
Terus dan jalan-jalannya menuju ke tanah masyarakat untuk cari pakan.
Oke Za, tahan dulu. Obrolan bersama Reza akan kita lanjutkan di episode selanjutnya.
Anak, khususnya di bawah 5 tahun.
Warung nasi uduk Gondangdia ramai dikunjungi pembeli saat jam makan siang.
Di dalam kuah bumbu pedas selama 5 sampai 10 menit.
Dan tentunya Anda juga tahu yang satu ini, kita tahu semua ya Firly Bahuri karena masih hangat oleh publik untuk diperbincangkan.
Karena masih ada waktu, Iya, masih ada waktu untuk treatmentnya. Jadi bisa dapat treatment ya?
Hal yang sama juga pernah terjadi pada bayi laki-laki bernama Shaka.
Nah dulu bos, mesti mengerti dong.
Kemudian tentu yang paling berkewajiban itu ya Kemendikbud itu karena ini kan jalur-jalur ini ya kampus ya.
Dan juga Wakil Ketua KPK adalah Bambang Wijoyanto tahun 2011 hingga 2015.
Masjid Tuo Kayu Jawo merupakan masjid paling unik dan paling kuno.
Walaupun setiap bulan nominal yang diperoleh tak menentu.
Ini kita ngomong peta politiknya atau ekonominya?
Coast. When a shark swims within 500 meters.
karena pemain atau tidak kita harus berhati hati kita harus berhati hati kita harus berhati hati
Suplai obat-obatan yang saat ini berada di Rumah Sakit Indonesia.
Mengeluarkan menteri-menteri Nasdem dari kabinet bergulir kencang.
Jadi Pak Jokowi mengambil resiko ketika beliau menempatkan dirinya di pusat wacana.
Sementara Bambang ini jerat dengan sangkaan kasus mengarahkan kesaksian palsu.
Nah, mutilasi pun kita harus dalami lagi.
Paman Aska, Miftahudin menjelaskan, saat pertama kali ditemukan posisi Aska berada di dalam kamar.
Jaksa juga menilai perbuatan yang dilakukan Benny mengakibatkan turunnya tingkat kepercayaan investasi asuransi.
Salah satunya kerupuk Padang.
Mutiara berbahan dasar sagu.
Perang Topat bertepatan dengan Pujawali atau perayaan hari jadi tempat suci bagi umat Hindu.
Jika terjadi keributan, hal yang
Jadi kita berharap nanti yang berkompetisi adalah kader-kader terbaik bangsa untuk kepentingan kemajuan di DKI masa yang akan datang.
Sebetulnya peristiwa itu juga pernah terjadi dulu di beberapa tempat.
Dari pukul 10 sampai pukul 2 itu kami packing dan makan.
Itu masih diserap oleh UMKM, ketenaga kerjaan kita gitu.
Ini nih menggunakan mesin jadul lah ya, yang udah lama.
Jadi saham adalah produk investasi yang kalau kita fokus dalam jangka panjang.
Karena sudah memberikan mandat meskipun kepada dua nama ya.
Nangka, ya kan, impor beras, impor lauk, beef, ya kan.
Harus jauh lebih diperbaiki, rumah sakit harus jauh lebih kuat, dan nakes sendiri harus diperhatikan soal isu kesejahteraan dan macam-macam.
Ada kecap yang dibuat dari sorghum.
Ferdy Sambo dan lain-lain berlarut-larut kan.
Memang kemudian bisa segera dilaksanakan di lapangan.
Sehingga memang sudah aman dan diperbolehkan untuk dipergunakan masyarakat luas.
Dengan cawe-cawenya semua ke sana, semua ke Pak Jokowi.
Jadi setelah dikukus ya Pak ya.
Biaya cukur rambut di barbershop Asgar yang kami temui bervariasi.
Ya takut termasuk kena penyakit PMK-nya itu.
Kekhawatiran ya, ada tekanan terhadap para hakim.
Nah, itu yang harus ditelusuri oleh Polda Metro Jaya.
Jika Anda berada di laut dan melihat hiu mendekati Anda.

Bebe, bagaimana ceritanya pada saat kejadian, Bebe?
Yang sudah disebut dengan pneumonia, artinya sudah kena jaringan paru-paru.
Nah, terus di sini ada kulit.
Memang tidak berbisa karena dia mematikannya bukan dengan bisa.
Ibaratnya kita harus memanfaatkannya dengan optimal.
Kalau bumbu dasar putih itu apa aja, Uni?
Amicus curiae. Kalau misalnya
Seperti di suatu kios pedagang thrifting menyediakan berbagai macam pakaian yang berupa baju, kemeja, jaket, sweater.
Jangan dan kebiasaannya di daerah adalah stadion tuh revitalisasinya lambat gitu.
incumbent sulit untuk maju di periode berikutnya?
Nah, kerbau dipilih karena hewan ini bersifat netral.
Kita cuma punya kita aja nih bersepuluh gitu.
Memahami perilaku ikan hiu dan habitatnya.
Pun kalau masih terbawa, dia akan masuk ke saringan yang sangat amat halus ini.
Yang mungkin bisa diadaptasi dari pemerintahan Pak Jokowi yang mungkin dia bisa tambahkan lagi menjadi lebih baik.
Atau sekitarnya.
Dokter spesialis neurologi Rumah Sakit Islam Ahmad Yani Surabaya, Dian Anggia Sriwijiati mengatakan,
Anggota tim saya sempat berfoto-foto di dekat kawah yang paling dekat ke lapangan, yang mana itu kalau di hari itu kawah itu tidak ada reaksi sama sekali.
Dan dia tuh yang bikin susah karena dia berat.
Kadang suka ngeganggu hubungan atau profesional dalam bekerja nggak sih?
Ia hanya kalah dari Mark Wahlberg pada 2017 dan George Clooney pada 2018.
Harus dites lebih lanjut terkait dengan kejiwaan.
Dan ini baru direbus supaya empuk, wangi banget.
Apakah ini akan diajukan kembali di tahun ini 2024?
Dia menambahkan kebanyakan pelanggannya adalah perempuan pekerja profesional rentang usia 20 hingga 40 tahun.
Ya nanti di Januari kan menjelang apa namanya rawan cuaca buruk ya. Ya nanti.
Untuk melayani masyarakat.
Kemudian krisis air bersih yang juga terjadi di 6 desa.
Apa yang melatar belakangi pelaku melakukan aksinya tersebut?
Wah, ratusan masukan dalam usaha bagaimana untuk itu.
Sedikit. Makin dikit. Di Inggris pun.
Bagi orang yang sedang sehat juga menghindari untuk ketemu orang-orang yang sedang sakit ini.
Cuma kalau ini ada crispy, ada crunchy-nya.
Betul, nggak perlu dikasih bansos.
Menteri Federal Pelayanan Sosial Amanda Rishworth mengatakan.
Jadi banyak yang mempertanyakan kapasitas kita juga dan budaya kultur patriarki kita yang masih menganggap perempuan itu lebih di bawah.
Tentu harus ada lagi perbaikan-perbaikan terkait dengan efektivitas dari program ini.
Melakukan penarikan diri terhadap sosial.
Kadang-kadang itu udah nggak spontan lagi gitu.
Kita akan sembari menunggu Mas Yudi di lapangan bagaimana kemudian konferensi pers ini akan digelar oleh kepolisian.
Yang bersaing merebut hati pelanggan untuk berbelanja.
Indonesia, Cina, Vietnam itu tiga destinasi negara yang paling favorit untuk investasi.
Jadi sosial ini kita mungkin ini lebih kepada untuk bisa menjadi tempat untuk bersosial dengan anggota dari berbagai macam wilayah.
Dibandingkan dengan tahun-tahun sebelumnya?
Di mana setiap anak berhak atas kelangsungan hidup, tumbuh dan kembang.
Kita ini fermentasi alami, Mas. Kita nggak perlu pakai ragi.
Pemirsa, Pilkada DKI Jakarta menarik untuk diperebutkan oleh berbagai tokoh.
Itu bumbu biasa untuk rendang.
Dan dari situlah sebetulnya laba politiknya didapatkan gitu loh.
Dan alhamdulillah itu sudah mulai terlihat hasilnya sekarang.
Yakni Menteri Pertanian serta Menteri Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Kemudian memberikan dukungan, termasuk.
Termasuk yang bersih nggak sih?
Yang perlu dilakukan adalah memantau tren populasi babi kutil Bawean.
Dimasukkan ke situ, kemudian apa namanya, seolah-olah kemudian wakilnya itu dibayangkan adalah AHY.
Karena ini baru pertama, jadi sebenarnya yang e-bike ini yang
Strateginya adalah menggunakan strategic trap.
Ia berhasil menjadi salah satu dari ratusan sosok perempuan yang dinominasikan untuk meraih penghargaan tersebut.
Kalau memang stadion-stadion lama itu memiliki.
Tapi mudah-mudahan kita bisa ke pantai Kianuma yang cantik. Tapi ini sekarang
Yang sudah disediakan oleh Kementerian Sosial dan juga dari Kementerian PUPR.
Namun juga membantu masyarakat dalam menjaga ketertiban umum dan perlindungan dari gangguan ketentraman.
Tempat ini tidak melayani pemesanan daring.
Walaupun proses hukumnya, tapi kan bukan terhadap mereka ya.
Terakhir bisa ditambahkan juga daun kunyit atau daun jeruk.
Jadi, nah, kali ini kita akan ngurusin sapi dulu.
Dampaknya, mata terasa panas, mengantuk pada pagi hari, pusing, dan mencuri-curi waktu untuk tidur.
Akhirnya pada 10 Januari 2020.
Beri asupan cairan tubuh agar tidak dehidrasi.
Kalau sudah berguguran daun waru berarti jam 5.
Udah ramai juga orang-orang dari BPBD dan tim SAR.
Bukan secara sehat, kompetisinya secara demokratis.
pendaftaran mudik gratis polda metro jaya ini telah dimulai
Tapi ya diskursus means diskursus ya sudahlah.
Demikianlah tadi sebuah rangkuman mengenai HECS.
Pedagang yang sehari-hari menjual daging sapi potong segar ini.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
Untuk mengetahui lebih lanjut, rekan kami Ibu Sridin berbincang dengan Dr. Diki Budiman, epidemiologi dan juga peneliti keamanan kesehatan global.
Hanya itu, para remaja ini juga tetap berkeliling kampung guna membangunkan warga untuk sahur dengan memukul drum bekas.
Jadi ya itu rasa aman, rasa reassurance itu yang aku pengen dapetin gitu.
Setelah itu tambahkan gula dan tepung tapioka yang telah dilarutkan dengan air.
Artinya ini juga menjadi modal untuk menghadapi Irak.
Makasih banyak Mbak Naya, semoga nggak kapok dan semoga menjadikan Purwakarta salah
Nah, yang kedua itu adalah sosok yang bisa.
Uniknya, ada juga peserta wanita.
Selanjutnya kami akan mampir ke warung Sunda Ece Kokom.
Itu membawa kepercayaan kita tinggi sekali di dunia internasional.
Dapat sesuatu di Malaysia atau di Indonesia atau di Brunei atau di mana.
Karena Indonesia ini sebenarnya dalam tahap recovery.
Ini mama, mama, sini nak.
Optimisme ini akan menular.
Beberapa kasus di Bekasi, di Sukoharjo kalau nggak salah gitu ya.
Varian rasanya. Kenapa? Karena lebih menarik warnanya, terus rasanya juga lebih enak.
Bisa gunakan handuk, karung, atau pakaian.
Investasi Yusuf Mansur. Saya Ratri Kartika.
Hanya meningkatkan performa saja, diberikan vitamin-vitamin itu yang pertama.
Mengambil kebijakan dalam saat seperti itu.
Meski bioskop telah menyesuaikan aturan yang ada.
Tapi nggak ada yang tahu pemutihan itu kapan, di mana, kenapa.
Oh, ternyata cukup ya untuk kami dipakai untuk nikah gitu.
Selama satu bulan, di mana peralihannya sangat smooth sekali.
Yang rata-rata terjadi karena susu mengalami kontaminasi.
Nah, itu kenapa lu pindah?
Jadi gimana pengalaman dan teori yang kita punya ini di challenge dengan sebuah fakta dan dinamika yang ada di daerah.
Nah, jadi ketika berkumpul itu teman-teman yang di belakang itu, saudara-saudara yang di belakang juga sempat bilang bahwa ketika hujan batu itu kan posisinya mereka lebih di atas daripada kami.
Pay attention to the advice of lifesavers and safety signs.
Dan ini nih bisa jadi kayak batu loncatan gitu.
Saya dulu dapat dari brand tertentu ya seminggu sekali kadang dapat.
Pembalap ini mencatatkan waktu 1 jam 19 menit dan 56 detik.
Masih bisa lah, under 30 gitu masih bisa dibilang sekarang. Under masih bisa ya.
Di antaranya adalah bangku tempat mencukur seperti ini.
Ada anak yang terlantar dan seterusnya.
Menjamurnya barbershop Asgar di ibu kota tentunya tak lepas dari besarnya minat pelanggan.
Ini adalah ajang tahunan sebetulnya.
Momen libur Natal dan Tahun Baru.
Gita Miningrum, Fordanto, Jakarta.
Dampaknya tidak hanya terjadi pada pelaku usaha.
Sebelum pandemi terjadi itu mereka
Dan di DKI Jakarta saya kira tidak sulit untuk mengatrol atau menaikkan popularitas.
Karena tadi kami sempat bertemu dengan beberapa tenaga kesehatan, bahkan dokter yang ingin bekerja ke rumah sakit di tempatnya dia kerja.
Lebih aware terhadap isu-isu di sektor kesejahteraan ekonomi.
Tapi respon cepat harus segera gitu ya.
Ada juga penghuni yang tinggal di sini dengan 4 orang anak.
Data BPS mencatat semua lapangan kerja usaha mengalami pertumbuhan positif pada tahun 2020.
Ya sekarang ya.
Di luar Jawa di sana kan terjadi peningkatan kasusnya.
Tapi bisa cepat istilahnya mendatangkan perubahan.
Maka semuanya akan menjadi penurunan kualitas hidup seseorang itu gitu, Mas.
Hari pertama puasa biasanya menjadi hari terberat.
Beliau gugur di tugas.
Rental fashion bisa membantu para konsumen termasuk saya.
Ya, tentunya kalau mendapatkan informasi apa magang ke luar negeri itu harus dicek secara mendalam ya.
Tapi kan ini dibantah oleh saksi-saksi juga.
Pokoknya STY lah, selalu tetap yakin kita bisa mengalahkan Irak.
Ibnu Abbas menambahkan agar tetap sehat dan fungsi otak tetap optimal.
Adapun pilihan jenis mie yang akan dikonsumsi sebaiknya dimakan dalam jumlah yang tidak berlebihan.
Supaya tidak seperti minum air teh.
Cetak gol lebih dulu, kita memenangkan.
Oh iya, apa saya juga di daerah dekat daerah Taoyuan juga sih.
Kalau sebelum main presean, itu ada ritual khusus nggak?
Bahkan sejak 75 tahun terakhir, cuaca ini terhitung sangat-sangat ekstrim.
Harus berlayar lebih jauh mencari titik ikan berkumpul.
Jadi sebelumnya kita itu sudah melakukan akuisisi seismik dua dimensi.
Keputusan ini apakah cukup bijak begitu?
Oleh pekerja sosial, oleh konselor.
Terus udah gitu ada bantuan berupa sembako yang tadi kita kasih, itu semuanya dibiayainnya pakai dana reses.
Tetapi saya sebagai yang turut ikut serta masih bertanggung jawab ya monitor.
Dana darurat itu paling tidak 3 kali kebutuhan kita.
Dan bisa bertahan hingga 2 bulan.
Tepatnya di Simpang Lampiri sudah mulai lancar.
The Politician berdialog politik untuk menggali esensi dan menagih aksi, bukan sekedar sensasi ataupun janji.
Kembalinya dari Bali ada 54 korban waktu itu, kita juga sangat prihatin.
Mereka merasa bahwa hanya tenaga kesehatan saja.
Sampai kita dianggap sebagai macan Asia.
Awalnya singkong-singkong ini akan kita kupas sebelum kita olah menjadi tepung.
Atau kemampuan mereka untuk menggunakan APD.
Pengalaman mereka seperti apa, kesaksian mereka seperti apa mungkin yang diceritakan kepada BB?
Dan kali ini ada gue, Sarah Ariyanti.
Ada karyawan yang cerita gajinya ditahan, THR ditahan gitu kan.
Memang data 11.045.
Bahkan ada beberapa public figure juga yang bilang.
Tanda ini juga perlu diperhatikan oleh kiper.
Sama aja halnya dengan keuangan, semua itu kayaknya harus dijabarkan semuanya sebelum nikah.
Sayangnya, hari ini kandungan air dalam susu cenderung lebih banyak.
Nah, waktu ini terjadi, tiba-tiba apa yang terjadi?
Tapi kayak terlalu apa ya?
Terus kalau dia di shelter harus ketemu dengan kucing-kucing normal.
Sama Abu Dhabi, tapi nilainya masih belum.
Juga dengan asuransi pendidikan, sebenarnya nggak ada.
Hal ini juga dipertegas setelah Inter Milan menang atas Victoria Plzen di matchday kelima.
Ini ada kemungkinan akan ada pembengkakan nggak sih di hutang negara gitu? Takutnya sumber dananya gimana?
Dari pemetaan, sebanyak 2.996 tempat pemungutan suara atau TPS.
kepada seluruh kader pengurus
Terus nggak boleh pakai.
Belum lagi dengan harga wisatawan asing yang.
Jadi salah satu seperti yang wawancara dengan.
Robot humanoid lainnya telah dipamerkan.
Karena itu, ia berharap agar Megawati juga meluangkan waktu untuk bertemu dengan dirinya.
Jadi siapa aja nih bisa punya penyakit lupa ini gitu kan.
Tetapi harus hati-hati betul untuk mengurangi.
Jadi semakin pemula tradingnya mungkin makin dikecilin.
Orang Indonesia tinggi 190 kayaknya.
Dan mesti menyesuaikan dengan skill, ilmu, dan profil resiko dari tiap orang.
Untuk dilakukan pengeboran dua sumur tersebut.
Tahun sidang 2023-2024 Selasa pagi.
Yang kayak gitu nggak usah.
Selain sebagai pembatas, ia juga berfungsi sebagai ventilasi.
Untuk yang kedua kalinya saya merasakan hawa panas yang buat tangan saya.
Rata-rata orang akan butuh proteksi antara satu.
Nah, ini apa? Warga ASEAN ataupun non ASEAN yang tinggal di Asia Tenggara juga yang telah memberikan dampak positif kepada pertumbuhan dan juga ekonomi di ASEAN sendiri.
Tumpukan-tumpukan sampah menggunung di sejumlah depo atau tempat pembuangan sampah sementara.
Kemudian yang kedua, kenaikan suku bunga juga tidak terlalu signifikan dibandingkan negara negara di Asia Pasifik.
Ya, mengulang kembali kesuksesan Partai PKS, partai Anda di 2017 silam.
Karena fase pemulihan ekonomi kita yang sudah.
Baik, Bu Nadia, kita ingin konfirmasi beberapa hal terkait topik kita di mana dinyatakan bahwa ada pelanggaran HAM begitu ya di aplikasi Peduli Lindungi yang disampaikan oleh Amerika Serikat.
Nah, ini kalau luka gini, diobatinnya pakai apa biasanya?
Bahkan pernah waktu itu di tahun-tahun sebelumnya.
Namun akan lebih banyak di bagian Indonesia Timur, khususnya di Provinsi Maluku, Papua, sampai Sulawesi.
Makin menurun daya tahan tubuh, apalagi dia punya
Sempat pindah dari kelas 8 ke kelas 9 nya pindah.
Nah, saat ini ketika Amerika slowdown, Eropa slowdown, dan China juga sudah mulai agak kepanasan ekonominya.
Karena dengan adanya ban atau impor komoditi batubara dan banyak komoditi lain dari Rusia ke Eropa, ini membuat harga batubara naik tinggi.
Ini yang saya kira harus diperhatikan oleh pemerintah dan masyarakat.
Agar ada ruang yang lebih besar untuk belanja.
Sementara itu, Ketua DPR RI Puan Maharani mengaku telah menerima 21 perwakilan perangkat desa.
Dan juga beberapa operator dari wisatawan tersebut.
Bahwa diskusi-diskusi dengan Pak Jokowi itu biasa karena banyak menteri yang juga ada di kabinet.
Sambil menunggu air mencapai titik didih.
Rasanya masih akan belum ada perang yang terlalu besar.
Bagaimana tiga sasaran kerja IPM tadi tidak melupakan.
Di Rusia atau di tempat Mbak Rina sekarang?
Jadi kerjanya bisa dibagi dua nih beban kerjanya.
Ya, terima kasih Mas Reza.
Artinya yang namanya eradikasi ataupun bebas ya seperti halnya cacar yang tadi disebut Prof. Zubairi itu tidak mungkin.
Isinya juga tidak bisa diberikan.
Jadi walaupun baru setengah kering tetap diangkat.
Oke, kita potong lagi pemirsa.
Terus juga ya itu preferensi tadi, tiap hari atau berapa kali gitu.
Nggak ada masalah sih sebenarnya.
Mungkin ia khawatir motor dan barang dagangannya di tangan orang yang tidak berpengalaman.
Penguatan juga peran dari masyarakat.
Memang pada saat staff sampai ya.
Nah, itu berarti semua metodenya sama.
Oke. Nah, kalau berbicara soal peluang mungkin prediksinya 50-50.
Nah, itu kita perlu lebih kreatif, cari cara juga.
Masalahnya sekarang banyak orang masuk ke kripto.
Bisa dipertimbangkan untuk investasi reksadana kalau tidak memahami strategi dalam investasi saham.
Dicampur dulu dengan si air panas.
Mengatakan penelitiannya berfokus pada penyediaan landasan ilmiah.
Rantai pasokan bahan bakar bisa terputus.
Tinggal kita tunggu dingin aja ya.
Disusul Amerika Serikat 25,03 triliun dolar.
Jadi beliau sering banget mengingatkan kita itu, dan mungkin ya sedikit banyak kondisi beliau sekarang juga karena mungkin pikiran beliau sudah tidak terbendung lah gitu dengan dinamika politiknya.
Jadi akses jalan sebetulnya Ren.
Pasalnya, salah satu tuntutan mereka terkait masa jabatan kepala desa menjadi 8 tahun.
Bagaimana caranya mengembangkan dananya.
Politikus PKS, dan juga bergabung Yusak Farhan, Direktur Eksekutif Citra Institute.
Penyajiannya tuh pakai hot plate.
Ya, harapannya tentu dengan adanya upaya yang berkolaborasi.
Yang dikenal kuat, keras, dan sangat alot.
Dia harus tetap bekerja untuk dapat active income.
Kemudian nanti kain yang membalutnya ini akan dibuka.
Secara gelondongannya itu memang kita memerlukan.
Tapi kelak menjadi kenyataan.
Lalu kemudian yang kedua adalah memastikan.
Banyak juga yang seru-seru. Terima kasih banyak atas waktunya. Semoga selalu semangat dan kita
Nah, di situ terjadi rekonsiliasi itu ya.
ke sana gitu untuk swastanya?
Barulah semua pengunjung menggunakan sumpit mengaduk.
Jadi kalau kita lihat dari penerimaan negara drop 18 naik lagi sekarang ini.
Ini yang sudah harus terdaftar dalam BPOM.
Dan dalam perkembangannya, bisnis ini menjadi sangat menjanjikan.
Saya baru saja naik bus Pink Transjakarta yang kembali dioperasikan.
Karena itu salah satu tips untuk bikin garlicnya tahan lama.
Nah, kondisi yang seperti itu bisa kemudian kembali naik.
Tapi kalau misalnya mereka nanti memang mau beralih.
Desa Gunung Sari, Kecamatan Bumiaji, Kota Batu.
Biasanya potensi untungnya lebih besar.
Baik, alhamdulillah Mbak Sarah.
Atau expert-expert yang di bidang seksualitas itu.
Interaksi adalah sebuah keharusan dan menjadi salah satu penilaian performa dalam dunia pekerjaan.
Dan pelayanan yang jauh lebih baik dari yang dulu.
Itu lebih besar lah.
Lalu kita akan masukkan garam juga sedikit.
Bagi Muslim Sasak melakukan ritual keagamaan.

Kalau beli kan, kalau dress kan di atas 500 ribu ya.
Jika tidak mampu, harus memberi makan untuk 60 kaum duafa dengan makanan yang sudah jadi.
Baik, itu artinya bahwa sebenarnya sejak tanggal 2 kondisi cuaca di Gunung Marapi tidak terlalu baik ya, Bebe ya?
Dengan travel virus mana yang sudah legal atau belum. Kemudian juga dari sisi pembiayaan seperti
Reptil yang satu ini dikenal dengan ukurannya yang besar, fisik tangguh, dan umur panjang.
Yang kemudian dikirimkan langsung ke peradilan.
Pada Forum Robotika Eropa di Denmark.
Nanti diisi beras seperempatnya lalu dimasak.
Saya jadi teringat dengan salah
Dan mungkin banyak orang di luar sana belum pernah tahu dan nggak.
Ada beberapa penelitian itu menyebutkan bahwa suhu di atas 42 derajat Celcius itu bisa menyebabkan kerusakan otak.
Kalaupun ada petunjuk dari jaksa, Mas.
Mereka punya fisik yang kuat.
Pak, tadi kan kita udah jalan-jalan ke
Ratusan juta fans sepak bola.
Dan grendul siap untuk disantap.
Beberapa negara bagian di Amerika ketika ada pelonggaran.
Mau berbagi kebermanfaatan apa yang dia peroleh gitu.
Yes. Jadi saya kira negara-negara besar yang naturally dari sekutunya Israel maupun sekutunya Iran, mereka sendiri ada kebutuhan domestik di
Jadi memang betul-betul hanya angin yang sangat kencang, terus hujan batu yang itu cukup menyeramkan karena banyak pohon juga yang bertumbangan karena diterjang sama hujan batu tadi.
Didik Sarwono, seorang chef di salah satu hotel Solo ini menyajikan ikan salmon pada Yishang dengan cara berbeda.
Secara partai politik berdiri sendiri tidak mungkin PKB.
Ya karena status magang tersebut.
Nah, dampak dari kemungkinan resesi ini tentu bisa kita minimalisir.
Yang biasa digunakan warga setempat menampung barang-barang daur ulang terbakar hebat. Ketika
Ada banyak pihak yang harus tanggung jawab di sini gitu loh. Antel itu.
Lalu di pukul 2 kami mulai untuk turun ke bawah.
Bawa aja dia nggak boleh gitu loh.
Kentongan digunakan sebagai alarm saat ada kejadian penting di masyarakat.
Pak, ini memang hidup kembali atau kemarin berhenti karena pandemi aja ya Pak ini sebenarnya?
Ini dia laporan khas redaksi pagi.
Frugal living itu, frugal itu artinya sederhana kan, jadi hidup sederhana.
Terkait transparansi dari China.
Kita coba perbaiki lah untuk postur anggaran di tahun ke depan gitu ya.
Tersedia pula pelengkap makanan mulai dari sate satean hingga tempe mendoan.
Itu bisa dikatakan nilainya kan lebih tidak berisiko ya.
Sementara orang dewasa berusia 17 tahun ke atas wajib sudah divaksin dosis kedua.
Apa yang dilakukan oleh pemerintah memang seperti inikah nantinya?
Nah, jangan menggunakan tube dengan sepatu karena itu akan bye.
Kalau itu masih dalam taraf kemampuan beliau dan tentu masih legal ya untuk dibantu.
Assalamualaikum, terima kasih, selamat malam.
Untuk starting kartu ini kan ramainya baru-baru ini. Kita
Ya, ini adalah sekolah burung murai.
Mudah-mudahan semuanya bisa.
Membahas ini ya, karena saya dalam
Dalam setiap penggelar perayaan hari-hari besar.
Produk-produk itu sangat-sangat menarik.
Sutradara Joko Anwar hingga produser film Manoj Punjabi.
Dan dengan kondisi semua pintu besar dibuka. Standar.
Lebih dari 30 penyebabnya. Tapi
Apakah Anda melihat dengan kebijakan mempermudah untuk mendapatkan kendaraan listrik ini?
Tidak ada titik pastinya.
Atau malah tertarik menanam sorghum di pekarangan rumah?
Untuk biaya parkir di kawasan wisata Warpat Puncak Pas Bogor, Jawa Barat, Kamis pekan lalu.
Dan untuk masak ini tidak boleh terlalu lama karena kalau seafood terlalu lama dia keras.
Para perangkat desa dari Asosiasi Pemerintah Desa Seluruh Indonesia atau APDESI.
Awalnya itu sebagai bentuk pertahanan tubuh mereka.
Kemudian tidur lagi pada Februari 2020.
Setiap bulan. Nah, ini tidak pernah dijelaskan.
Sementara bagi para pedagang ini dikhawatirkan justru akan menurunkan para pendapatan mereka.
To avoid surfing by yourself or when there are plenty of bait fish and diving birds about.
Mendapatkan prioritas untuk diberikan vaksin COVID-19.
Tapi kalau dari diri sendiri belum berkontribusi gitu.
Tapi kita akan bergerak ke sumur-sumur lainnya untuk mengembangkan dan harapannya ini akan memberikan.
Namun nggak sampai sana aja, Mbak Desi.
Oh iya, dulu kan sampai ada yang Mm-mm.
Atau misalnya nanti PKS juga memunculkan calonnya.
Diintervensi dengan program-program gitu kan.
They help ensure that certain species do not become too dominant.
Hari berikutnya masih akan dilakukan lempar jumroh kedua pada 11 Zulhijjah.
Pun kalau mereka punya tempat tinggal adalah mengontrak dan memiliki kerentanan ekonomi.
Nah, itu harus hanya jatuh kalau ada investasi.
Untuk melindungi para pengunjung pantai.
Dan data-data misalnya seperti laboratorium.
Calon peserta yang berdomisili di DKI Jakarta ini antusias mendaftarkan diri mereka.
Tapi kan sebetulnya itu adalah permainan dari bahasa politik kan.
Ya, dan relatif kalau saya ngomong itu stagnan lah.
Kita ngomongin jumlah sampah fashion itu hingga 64 juta ton setiap tahunnya.
Mungkin untuk mereka hidup berdampingan agak susah.
Ternyata lupa juga kerap ditemui sama usia-usia yang produktif gitu.
Jadi itu sebuah risiko yang memang harus ditangani, pasti sangat sibuk ya.
Koko nggak, Koko nggak suka olahraga dia.
Para petugas berupaya menjinakkan kobaran api, saya dan beberapa petugas yang juga dibantu oleh warga.
Pertengahan Desember jelang tahun baru, jelang Natal tahun baru ini mulai ada peningkatan dari kunjungan wisatawan.
Dari sisi ekspektasi masyarakat DKI Jakarta.
Nggak buru-buru diambil, misalkan kena hujan dulu basah dan nggak kering.
Mireng ini ada dan mulai berkembang sejak 1950.
Tapi latihan nambah dribble segala ini latihan.
Jadi kalau untuk ada ular misalkan di rumah Anda nih,
Di beberapa dinas pendidikan kabupaten juga dilakukan beberapa regulasi baru atau aturan sementara.
Sebuah hiburan politik apa namanya yang mungkin dari situ juga termunculkan kreasi-kreasi semiotik ya.
Konsumsi makanan yang tinggi protein dan serat, serta gunakan masker.
Mereka tuh di pelatihannya bilang. Iya.
Jadi kita bikin acara, kita ngumpulin masyarakat, misalnya ada makanan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.
Kemudian juga menyediakan sejumlah fasilitas.
Kita harus, kalau begini nggak mungkin kita luruskan.
Mas Farid ini berada di Gaza sudah sekitar 4 tahun terakhir.
Yang mempunyai keragaman hayati laut paling tinggi di dunia.
Untuk kali ini teman-teman guru ini punya inisiatif.
Dan dalam kasus yang kebocoran data ini.
Bisa digoreng dengan berbagai tambahan bumbu, disiram dengan kuah kaldu, atau disajikan dalam bentuk lain.
Tapi di sisi lain ada beberapa pengamat.
Jadi bukan untuk anggota DPR RI-nya.
Rata-rata kucing yang mengalami cacat fisik dipandang sebelah mata.
Sakit dinyatakan sehat dan normal. Ya.
Setelah lama ternyata bagus-bagus.
Bahwa sebenarnya salah satu inisiatif.
Nah, sebenarnya kalau kita lihat kapan proses penuaan ini terjadi,
Prasangka buruk itu tidak boleh ada.
Iya juga, jangan-jangan ternyata memang menyeimbangkan kesehatan dan ekonomi.
Ini ya, lebih apa? Lebih aman gitu ya.

Jadi memang banyak nggak bisa juga untuk menjaga satu daerah itu bergantung pada satu pemain pihak saja.
Ikan wader sebagai bahan utama dahulu banyak ditemukan di kawasan kolam segaran dan sungai sekitar kawasan tersebut.
Dan akan berkembang terus informasinya. Prof Berry, terima kasih banyak.
Dan kelompok tersebut adalah kelompok yang rentan secara ekonomi.
Jadi mulai berubah sejak tahun 700-an menggunakan sistem mekanik.
Terus kemudian kita butuh saus teriyaki, margarin, kemudian kaldu.
Yang diprediksi oleh Kementerian Kesehatan akan mencapai puncaknya.
Tapi kan nggak tahu itu, makanya ada kayak.
Kutil jantan. Untuk mengetahui karakter.
Tulis buku itu tahun 2010 atau tahun.
Siapkah petugas menangkap banyak warga yang membunuh babi?
Saat ini sedang disiapkan pelatihan menjahit.
Tapi kalau mengurangi profit, ya Mas.
Oke, ini dia menu kita di Morning Tips hari ini adalah.
Tapi ngomong-ngomong kita Telaga acaranya sebenarnya apa saja yang kita lakukan di situ?
Kemudian 1,5 jam turun, kondisinya berarti masih hujan batu.
Di Afghanistan, Rusia masih sibuk di Ukraina.
Jadi dari dulu ayah saya selalu.
tinggalkan air secepat mungkin dan dengan tenang
Takutnya ketika kita nggak bisa memenuhi ekspektasi itu.
Kalau nanti sudah kemudian selesai pembahasan revisi Undang-Undang Desa ini.
Itu penting banget sebenarnya kita bisa merasa aman.
Saya pikir dengan dicampur tepung ini udah nggak panas, tangan saya masuk.
Oleh salah satu rekannya berkeliling sekitar RW 05. Mereka berjalan kaki dengan membawa wadah berisi.
Kalau mau ikut, Siap. Ini konsepnya Pak Asbang, Pak Kepala Dinas Tata Air ya, sudah di sana.
Pandemi ini, kalau anak saya panasnya lebih dari sehari, saya pasti antigen dulu, yang drive thru.
Mudah-mudahan suasana kebatinan sama.
Itu benar-benar mendadak, Bang.
Kolam yang cukup luas ini juga peninggalan Kerajaan Majapahit dan dianggap sebagai kolam kuno terbesar di Indonesia.
Waktu yang dibutuhkan adalah 3 sampai 4 minggu untuk anak-anak dan 6 sampai 8 minggu untuk orang dewasa.
Kestabilan ekonomi untuk mengontrak rumah atau memiliki tempat tinggal yang layak seperti itu.
Bahkan sampai industri rumah tangga seperti keripik.
Posisi dari petani atau pesawit itu kan adanya di layer awal.
70%. Amin, amin. 30% diatur oleh pemerintah dan masuk rekening desa.
Waternya itu kayak fresh gitu.
Membuat tanggul-tanggul lantas.
Saya yakin bahwa negeri ini.
Setelah itu rebus hingga grendul mengambang.
Seperti BCA, BRI, Bank Mandiri, dan BBNI.
Mempersiapkan misalnya KPU-nya.
Yang kedua adalah euforia ini memang saya kira menjadi hal yang di mana-mana ya, seluruh dunia.
Beroperasi sejak 1960, tempat pengobatan ini kini dikelola oleh generasi kedua.
Sedangkan petugas atau pekerja esensial lainnya, meski mereka sudah membawa surat izin.
Oh, selain di kebun cengkeh di mana lagi, Mas?
Bapak, kalau di Australia.
Namun, pektin saja tidak cukup kuat untuk membentuk tekstur cincau yang padat dan tahan lama.
Kalau kita bicara teori ekonomi mikro, kita itu banyak tuh preferensinya.
Sederhananya kalau di Iran, mereka dari dulu memang sudah memposisikan diri untuk pro-Palestina.
Kayu-kayu jauh yang dikumpulkan sebagai bahan pembangunan hanyut di sungai.
Dan kita lihat juga bahwa sebagian besar kasus yang positif tadi sebenarnya tidak membutuhkan perawatan.
Hitungannya berapa ya? Baru 2 tahun, 3 tahun.
Pantang pulang sebelum api padam. Ini adalah moto petugas pemadam kebakaran dan penyelamatan.
Gunakan hak pilihmu karena setiap suara itu bisa mengubah Indonesia ke depannya.
Ini kayaknya seperti permainan dari Aboriginal.
Nah, nanti dengan operasi itu masih banyak pilihan.
Iya, ada pendampingan, kalau menurut saya pendampingan yang kontinu ya.
Iya, Kamaludin, berarti mereka tetap bertahan begitu ya di rumah mereka masing-masing.
Empon-empon, pir pletok, seperti itu.
Dengan pewarna makanan berwarna merah.
Hampir nyaris tidak mungkin ya.
Yang pasti dasarnya adalah harus tahu apa yang diingini diri sendiri.
Jangan sampai langsung mikir worst case scenario.
Meskipun dugaan saya naiknya
dampaknya apa yang ibu rasakan
Ini artinya adalah gratifikasi yang diduga dilakukan suap.
Ingat film-film yang di situ backgroundnya yang masa lalu kayak wow, saya bilang gitu.
Tapir-tapir ini berasal dari Sumatera.
Ada sangkar yang kotak, ada sangkar yang bulat.
Yang sausnya yang Jepang gitu, ala-ala Jepang.
Jadi ini biar nggak lengket, ininya dikasih minyak.
Kan ada namanya bonus demografi.
Jadi semua peninggalannya sudah tidak tersisa.
Terlalu maju, terlalu sulit untuk ditawarkan ke masyarakat umum maupun melalui oleh agen-agen yang biasa menjual produk asuransi tradisional sebelumnya gitu ya.
Untuk menyantapnya, konsumen dapat memilih sendiri nasi bungkus dan lauk pauk tambahan sesuai selera.
Kalau di Kemali ini kan apa itu tidak ada yang paling dominan, paling berhak.
Dan menggunakan berondong jagung alias popcorn.
PT Transjakarta kembali menyiapkan 8 unit bus pink khusus wanita.
Independen segala macam itu pesan-pesan moral.
Mengatakan bahwa Indonesia akan tumbuh pada tahun depan di angka di atas 5%.
Saya mau bertanya dulu ke Mas Nugi.
Apalagi, oh ini masih muda atau apalah gitu.
Dan mereka didampingi secara khusus dari pekerja sosialnya.
Mengapa Pak Firly nggak berani memasukkan?
Kita berbicara soal seks sebelum menikah.
Tapi saya minta sih sebetulnya ini udah berhenti di sini dulu lah.
Apa pun itu sebetulnya yang paling penting.
Jadi pertama yang kepikiran adalah keributan akibat supporter gitu.
Beras putih jika di pasar tradisional harganya berkisar 11.
Kayak udah rasanya diliatin tuh.
Dan kalau memilih harga fixed rate-nya tuh harga yang di bawah 100 tuh masih agak murah.
Maupun tingkat fatalitasnya juga rendah.
Mereka memilih menetap di Padepokan Walisiri untuk membantu Mbah Marsio merawat ODGJ lainnya.
Yaitu penanggulangan kebakaran dan juga penyelamatan Jakarta Selatan.
Kita lebih bergerak ke area yang konservatif.
Perhatikan hal-hal yang kamu sukai.
Terus ada kayak kapaknya itu namanya petel bakar gitu.
Berikut ini adalah laporan selengkapnya.
Dan juga sebaliknya di Simpang Lampiri dari arah Bekasi ke daerah Jakarta.
Nah, jadi kalau misalkan hanya demam yang terjadi 1-3 hari, sebaiknya tidak perlu cemas.
Sudah ada bersama kita nih, sudah hadir langsung di sebelah saya.
Semua aktivitas 5M dan juga pendekatan.
Dengan sengketa ataupun objektum litis dari perkara ini.
Takut aja gitu kan, apalagi udah orang tua gitu kan.
Tapi kan angkanya kurang dari.
Nah, ini yang biasa ibu bapak angkat.
Nah, kalau lo lihat sendiri nih Bang, di
To 60%, makin pemula semakin besar di situ.
Awalnya kita memang sementara ini di situ untuk izin sudah.
Mau dari penyakit, mau dari kesehatan, kesehatan seks, kesehatan keuangan.
Sejumlah keperluan dalam mewujudkan lahan produktif.
Agar dapat dimanfaatkan oleh warga.
Dengan sabarnya ya kita telaten aja, kita ajak yang sekiranya orang itu mau ya silakan bergabung.
Sehingga mengurangi kemacetan, mengurangi bahan bakar.
Kelebihan dari toko buku kecil terletak pada pelayanan pada pembaca buku yang datang.
Mozzarella yang sudah dikemas dijual dalam berbagai ukuran.
Serupa dengan satwa lainnya, saya pun perlu membangun ikatan dengan salah satu hewan dilindungi ini.
Nanti susunya keluar dari sini, selang ini.
Memang kalau ngomong pajak kan, pajak hiburan itu kan tiap daerah punya ketentuan masing-masing.
Terus pelatih juga kayaknya bilangnya lebih baik stay dulu di Taiwan lah. Jadi ya udahlah.
Selesai membayar tiket masuk ke taman ini, saya langsung disuguhkan dengan aneka kegiatan outdoor.
Yang ada di Di sana tertulis ikan bakar Ibu Lili.
Selamat malam, saya baik, terima kasih.
Karena kita juga perlu kritis di situ supaya kita bisa mastiin kita dapat informasi yang maksimal.
Patrol atau kentongan adalah penanda pada zaman dulu sebagai adanya suatu kejadian yang luar biasa.
Perawatan khusus bagi hewan tertentu juga dilakukan mengingat Kebun Binatang Bandung bukan hanya sebagai tempat edukasi dan rekreasi, tapi juga konservasi.
Dan atur dengan udara yang segar.
Nah, ini mereka juga ada Jokower sejati.
Tapi kalau lulut manfaatnya sebetulnya.
Lumayan lah ya menurut kita berdua.
Ini punya fungsi penting, dia tidak sekedar bisnis, dia merupakan satu environment yang dibutuhkan untuk perkembangan ekonomi secara keseluruhan. Gitu.
Tapi bicara gini, ini menjadi waktu itu kita ya di Kadin nih.
Berstatus rawan dan 1.188 TPS dinilai sangat rawan.
Selama satu hari, ya pastinya tidak mudah.
Kalau kita perkirakan, Yuda, ini luasnya sekitar 4 kali 7 meter dan juga ada disediakan fasilitas tempat tidur.
Tapi sebelum ke Pasar Baru tadi saya menarik Pak, di depan tuh udah mulai rame-rame warga.
Dan hal yang banyak dilakukan adalah dengan melakukan penghematan serta menambah pemasukan.
Untuk memastikan bahwa industri ini bisa menjadi industri yang aman untuk para anak-anak muda ini belajar bagaimana mereka bisa mengelola uangnya dan investasinya dengan baik.
Dan memberi bantuan juga kepada warga-warga yang ada di rumah.
Hingga hari ini hampir seluruh warga bekerja membuat mireng.
Sedangkan yang sudah sepuh dari dalam negeri, dari luar negeri tidak semua bisa naik ke candi.
Delegasi gitu. Delegasi kepala negara yang terbesar.
Kok ya istri tercinta saya ikut-ikut diserang gitu loh.
Tapi kalau mau diecer bisa juga.
Encountering a shark while in the water can be a frightening experience.
Dalam persoalan undang-undang.
Jadi pengemudi dan juga petugas layanan bus adalah perempuan.
Skill yang benar harus kita siapkan.
Jadi nama-nama itu masih tersebar ya.
Coba Anda bayangkan seberapa
Nah, kalau kita lihat produknya sendiri, produk unit link ini adalah sebenarnya produk yang menggabungkan antara asuransi dengan investasi.
Bahwa kita misalnya dengan adanya QR QRIS misalnya ini akan mempermudah proses transaksi finansial.
Sebagaimana umat muslim lainnya yang menjalani ibadah puasa.
Ternyata susah juga ya Mbak naik e-bike ini. Ini.
Yaitu anak anak ini tetap mendapatkan peran keluarga yang merawat.
Bakat-bakatnya anu itu ada.
Anda tidak pedas matanya? Wangi.
Sini Pak, ini burung rio-rio. Kemudian sini ada guru-guru yang tidak di.
Ratna juga harus waspada dengan kondisi jalanan yang kerap tidak ramah.
Karena itu mereka meneliti, karena kalau adenovirus 41 itu dulu pernah menyebabkan juga.
Banyak yang berupaya menafsirkan mimpi SBY itu.
Agar jipang tidak lengket di bagian dasar.
Tetap bisa disupport untuk melayani masyarakat.
Sekitar 10 menit kami menunggu mereka sampai.
Yang kita bisa kan merubah pandangan orang, persepsi orang.
Jadi ketika kami sampai itu mereka langsung membawa untuk duduk, menenangkan, dan juga anggota tim saya ada yang keseleo itu langsung dipijitin begitu.
Terus selama 2 hari ini, bahkan sampai besok juga hari Kamis.
Harus direhabilitasi, harus ditanam kembali.
Nah, di situ adalah saat yang paling menegangkan karena kita kadang-kadang itu kegagalannya di situ.
Yang pertama itu adalah Human Resource Development. Resource Development. Ya.
Babi kutil bawean yang memakan biji-bijian juga sekaligus menjadi pemencar biji.
Benar, benar-benar pasti, pasti membuat kita lebih Membantu nggak?
Bagaimana nih Pak, awal proses identifikasi dan penemuan sumur?
Bahkan kerusakan di mana pun itu sangat parah dibandingkan perang-perang yang lain.
Nah ini setidaknya kalau serius.
Bayi tapir ini belum memiliki nama.
Selain dari itu kami juga melihat ada damkar yang ditugaskan untuk menyemprotkan disinfektan.
Adalah pengelolaan limbahnya pasca disembelih.
Rohani memulai aktivitasnya mengelola lahan.
Ini kemudian akan memudahkan jalan agar piagam yang ditandatangani bersama Gerindra, Pak Prabowo dan Gus Muhaimin.
Pemerintah tampaknya berpikir dengan cara yang sama.
Apakah ini ada kemungkinan bahwa dengan euforia ini ada pelonggaran ini digantikan
Nah, itu kan sesuatu yang walaupun memang mereka memilih untuk tidak melakukan hubungan seksual sebelum menikah.
Prabowo Gibran itu menang.
Bangsa yang besar adalah bangsa yang mengenal sejarahnya.
Ruang sholat utama ini dilengkapi ruang mihrab pada sisi barat.
Karena bantuan itu jangan identik dengan bantuan sosial gitu ya.
Apakah, oh, ini udah ada di track yang tepat nih ternyata apa yang Ines keluarkan dan responnya tuh oke?
Ada banyak sekali nih instrumen investasi dari reksadana, emas, saham.

Bermitra dengan salah satu Kementerian Keuangan.
Terus mengurangi juga tenaga resources yang ada.
Mungkin kalaupun rompi kuning.
Adapun hingga pekan lalu, pemerintah menyampaikan
Indrayani Laksmi, Probokus Hartoyo, Jakarta.
Untuk apabila ada reaksi yang membutuhkan penanganan darurat.
Jadi kalau kita lihat misalnya yang dengan status hitam ya.
Sementara hal lain seperti tenaga kerja, biaya sewa tempat,
TPA Piyungan menampung sampah dari tiga wilayah.
Karena kita di sini kalau perempuan tidak boleh jauh dari orang tua.
Karena kalau jagung kan apa itu lebih cepat ambyar.
Nah, sekarang apa sih intervensi di level lokal?
Jumlah ini melebihi total kebakaran yang terjadi sepekan di luar bulan Ramadan.
Dan belajar mengambil video dari HP kreditan dan tripod murahan.
Sehingga tidak menutup kemungkinan kalau misalnya nanti PKS juga.
Dari penanda bahaya menjadi hiburan yang digemari segala usia.
Kemudian dimainkan oleh publik dunia tanda itu.
Karena kita lihat data dari BPS itu cuma 12% saja.
Sementara jenis lendir karena alergi cenderung lebih encer dan bening.
Tetapi tentunya pada periode misalnya.
Itu kena sanksi Komdis PSSI 20 tahun.
Sudah melakukan booster ya.
Nah, kalau di tengah jalan kita udah terlalu terlanjur cinta nih, misalnya ya.
Diambil tengkulak besar dan stoknya sedikit.
Jomplang, tapi kita bisa melihat mungkin range dari karakter yang dimainkan oleh Shenina ini nih, menarik sekali.
Kita akan bahas malam ini soal bagaimana kemudian dari Dewas KPK ini yang menjatuhkan sanksi etik berat ya, Mas Yudi, untuk Firly Bahuri.
Yang kemudian ternyata salah suratnya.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
Cara cari informasi yang bener tuh kayak apa.
Iksan dan Rani, senang sekali bisa diundang ke acara podcast yang luar biasa ini.
Dilaksanakan pada hari ini, 11 Desember 2020.
Jadi kalau tingkat inklusi kita sudah 76%, literasi keuangan kita baru 38.
Memang saya kelahiran Jakarta, tapi orang tua saya keduanya itu adalah dari Padang Lawas.
Sejak usianya baru 8 bulan hingga setahun lamanya.
Ada peningkatan, tetapi juga ada seperti penyakit lain seperti pneumonia mikoplasma.
Kemudian biaya beberapa sekolah lainnya di SACE juga.
Dan Penyelamatan Jakarta Selatan di kawasan Lebak Bulus.
Dan untuk itu kita menjadi agak khawatir untuk Indonesia, karena itu harus sering diedukasi. Makasih, Mbak.
Itu lebih dari 30 penyebabnya.
Jadi alhamdulillah kita bisa memenuhi kebutuhan keluarga gitu.
Sehingga akan lebih mudah nantinya untuk dimonetisasi.
Artinya kalau dikaitkan dengan tumbuh kembang dari anak-anak ini, bisa dikatakan tidak ada pengaruh signifikan ya Mbak?
Tapi kalau saya lihat beberapa penelitian ya.
Untuk sebagian hewan herbivora atau pemakan tumbuhan,
Kenaikan harga dua komoditas ini diperkirakan terjadi pada pekan depan.
Orang pemudik yang akan melakukan mudik di Lebaran 2023 ini. Dan angka ini meningkat.
Terima kasih Prof. Andi Asrun.
Diharapkan oleh publik tadi.
Saya juga sempat.
Itu tidak ada yang berusaha proaktif gitu.
Ini adalah untuk Indonesia selamanya.
Kalau saya bilang Tuhan lagi marah kali sama kita ya.
Ke MK. Ini posisinya bagaimana?
Dr. Butcher mengatakan tidak ada yang bisa memberikan jaminan 100.
Yang dapat menimbulkan kemunduran dalam budaya dan pengertian akan konsen.
Memangnya berapa luasnya kawasan konservasi di Pulau Bawean ini?
Cuman kata orang tua tuh kalau misalkan kedokteran agak lama kan kuliahnya.
Muter dulu, terus diratain.
Alhamdulillah tidak sampai hari ini kita tidak mendapatkan laporan adanya korban jiwa terhadap masyarakat.
Berinteraksi dengan orang lain.
Memang tidak adanya ini ya saya pakai ini gitu aja.
Apakah itu bagian dari komunikasi simbol ya?
Saya pakai kawat gigi, makannya nggak susah.
Media sendiri artinya mosi soal vaksinasi booster terutama itu.
Apakah Anda juga melihat itu sekarang dilakukan dengan Pak SBY untuk berbicara dengan bahasa simbol ini?
Nah, sedangkan di tahun 2021 investasi itu di Amerika dengan adanya work from home dan naiknya saham-saham, menariknya saham-saham teknologi.
Atau justru akhirnya ingin mengeluarkan tulisan ini setelah video ini viral?
Cloud Kitchen mengandalkan penjualan dengan cara mengantarkan pesanan secara online.
Dan untuk melihat bagaimana suasananya langsung,
Faktor kelelahan juga selalu ada ya.
Sehingga keanekaragaman hayati tumbuhan terjaga.
Namun, mereka berharap pemerintah mampu mengontrol harga bahan pokok agar stabil.
Ini tentunya akan menghambat proses.
Kemudian untuk diseleksi apakah mereka termasuk industri yang esensial.
Yakni ingin tampil baik di hadapan orang lain.
Gitu ya. Soalnya kalau kita hitung secara
kg tepung tapioca. Nah, ini salah.
Nah, ketika dia habis itu dia bersih nggak?
Jadi kita melihat juga posisi Indonesia dibandingkan negara-negara lain, Indonesia tuh menang dalam belanja domestik.
Dalam mengembangkan ekosistem kendaraan listrik.
Ia mengatakan kalau kapasitas produksi dalam negeri tidak siap,
Pak Syahril, ini kan kasusnya ini banyak terjadi di anak-anak jika di Tiongkok.
Untuk mempertahankan kondisi existing.
Yang kedua adalah untuk mempertahankan.
Mami sita HP-nya yang kayak gitu-gitu kan.
Apa penyebab kenaikan kasus dan bagaimana antisipasi dari pemerintah Indonesia?
Kalau saya sih melihatnya positif aja.
Pertama adalah popularitas, yang kedua tentu adalah elektabilitas.
Ngeliningan Kaok ditutup dengan mengarak momot dan kebon odek menuju Kemalik.
Bahkan dapur Mak Demplon pernah menerima pesanan sebanyak 500 kotak.
Sejak pagi tadi kami melihat sangat ramai dan bisa dibilang cukup kacau.
Oke, yang paling pertama harus saya tanya tadi juga ke orang-orang kita tanya ya, ke teman-teman kita tanya.
Untuk penjaga data-data.
Hal pertama yang harus dilakukan ketika melihat adanya kobaran api adalah
Ferry. Dan sebentar lagi, sekitar 15 menitan lagi, itu kapal akan berlabuh di daratan Sumatera di
Jadi bukan apa ya, diungkit-ungkit kembali bahwa mereka pernah tertukar dan sebagainya.
Ya, Mbak Ellen, Menteri Keuangan Indonesia Sri Mulyani ini memprediksi resesi global akan mulai terjadi pada tahun depan, tahun 2022.
Betul Mas Yudi, terkait dengan
Dengan 1,4 miliar penduduk.
Jangan tangan dan partisipasi masyarakat.
Jadi master plan yang dari Kementerian PUPR ya.
Sumber ditemukan dari pengeboran dua sumur eksplorasi di Jawa Barat.
Tapi kedua orang ini mendapatkan deponering atau kasus ini atau perkara yang mereka alami dikesampingkan.
Karena mereka meyakini kalau pohon kelapa ini kan punya banyak manfaat nih.
Kemudian kemudahan orang untuk reach out ke bengkel-bengkel kendaraan listrik ini.
Awalnya tuh kita bisa lover, bisa passionate.
Tentu Pak Muhaimin sebagai mandataris muktamar harus mengembalikan lagi keputusannya kepada partai.
Yang kayaknya kita nggak pernah tahu juga ya.
Berada di Desa Japalsari, Sumbergempol, Tulungagung, Jawa Timur.
Kalau disebut dicari penyebabnya.
Dan ini makanya kenapa kita mengajak semuanya mulai pertama ikut serta dan mengatakan.
Selain itu, insan perfilman juga meminta dukungan stimulus ekonomi dari pemerintah.
Jadi mereka bisa bertanggung jawab atas pengeluarannya.
Mie akan dibentuk dengan pola bundar seperti dianyam.
Indonesia dan terdakwa didampingi penasihat hukumnya. Demikian para pihak baik penuntut umum maupun penasihat hukum maupun terdakwa mempunyai hak untuk mengajukan upaya hukum.
Susu gratis kita juga impor susunya.
Kemudian Golkar kan juga ingin tentunya Pak Erlangga yang dipilih menjadi cawapres, kan belum ada pembicaraan hingga saat ini.
Bukan dari tiga parpol yang mendampingi Gerindra.
Ya kita sih sedikit tenang lah gitu.
Misalnya ke menuju dari Ngurah Rai menuju ke Nusa Dua?
Oke, segitu saja. Saya Sarah Ariyanti.
Jadi pengusaha ini tidak terkecuali ya, pengusaha.
Terutama kemarin kita habis melakukan mudik ya secara besar-besaran.
Beragam upaya kerap dilakukan masyarakat untuk menurunkan demam.
Mungkin beberapa tahun lalu ya dia cerita gitu.
BKSDA ataupun tim rescue juga belum memastikan bahwa itu adalah erupsi atau seperti apa informasi yang BB dan juga tim dapatkan pada saat tiba di BKSDA?
Di 40 rekening milik Rafael Alun Trisambodo.
Tentunya yang pertama adalah pilihlah bank yang memang mereka punya kesehatan yang cukup baik.
Tidak boleh membawa babi dan memakan babi di kawasan Desa Lingsar.
Jadi bukan untuk bidang-bidang yang sifatnya umum ya.
Misalnya, let's say, Lulut pernah membahas ini sama pasangan.
Salah satunya Heri Jauhari.
Violence. To do that, we have to start by making sure that there is clear.
Dan terakhir, pastikan pilihan diambil bukan hanya karena ikut-ikutan teman ataupun tren.
Ini merupakan tim nasional terbaik karena mayoritas.
Kalau apalagi kalau ada apa ya.
Tapi pada waktu itu di.
Ketika hampir matang, tambahkan beberapa jenis rempah.
Padahal dijualnya dengan harga mahal.
Yang awalnya sebenarnya diperuntukkan untuk UMKM.
Alasannya karena sudah berhasil menggarap suara Golkar di pemilu 2024 ini.
Sehingga tempat-tempat yang baru yang
Tapi juga benar-benar bisa mencetak 1 juta petani milenial setiap tahunnya.
Jadi cloud kitchen itu kita ini membantu brand-brand atau para pelaku bisnis.
Di sini tuh kayak nggak ada libur yang kayak sehari atau seminggu gitu nggak ada.
Begitu pada saat laporan itu ditindaklanjuti.
Tradisi klotekan ini dilakukan oleh seniman reog yang biasanya tampil untuk kegiatan kesenian tradisional di wilayah Kabupaten Blitar.
Di dapil-dapil mungkin masih ada kayak keluhan-keluhan dari warga.
Tak banyak orang yang tergerak hatinya untuk merawat kucing disabilitas.
Entertainment yang pertama, kedua entertainment.
Kata menabung itu identik dengan.
Lalu saya mungkin penasaran juga dengan pemirsa ya.
Nah, dari yang direkrut oleh KPU itu.
Dan faktor yang keempat adalah nilai spiritual yang mungkin yang dimiliki pelaku tidak baik seperti itu.
Itu teknologi gampang, Mbak, dikuasai. Research and development.
Jadi kalau kita lihat orang mengatakan kenapa utang?
Banyak yang terjerat rentenir ilegal karena mereka tidak punya laporan keuangan yang memadai lah untuk mengajukan kepada bank.
Kalau misalkan berapa harinya, biasanya pasien tuh terpapar.
Karena mereka tahu tax itu bisa evade, bisa.
Di mana saya berada saat ini di Jalan Raya Lenteng Agung, Jakarta Selatan.
Tabungan tersebut memiliki syarat tertentu ya.
Apakah masih terdapat kemacetan kendaraan?
Proses ini membutuhkan tenaga yang cukup besar.
Lalu akhirnya karena melihat kondisi itu berbahaya, saudara saya yang paling senior di situ juga, dia langsung berlari ke depan secepat mungkin untuk mencari sebuah pohon tempat untuk mereka berlindung.
Kalau kebanyakan? Kebanyakan nggak apa, cuman ini mahal. Oh, kalau
Setelah menjalankan salat tarawih dan bertadarus di Masjid Jami Al-Ijtihad.
Pengeringan kerupuk hanya memakan waktu 3 sampai 4 jam.
Apakah memang betul-betul menurun atau bagaimana?
Jadi tidak hanya di Pura Aditya Jaya ini, beberapa pura yang nanti yang ada di DKI Jakarta juga akan melangsungkan beberapa.
Karena bank kebetulan punya produk namanya tabungan.
Karena ini persoalannya udah bertahun-tahun ya.
Yang selama ini mungkin beberapa kali pilkada.
Tepung tapioca terbuat dari singkong.
Dan ditaruh di tempat yang bersamaan.
Terus cucu kita pengen ngeliat Nemo. Nemo itu deket, dia hidupnya di karang.
Tapi untuk peningkatan penjualan gimana, Pak?
Dan 10.000 kelas di seluruh negara bagian harus digabungkan atau dibatalkan.
Yang bisa menyebabkan pembusukan dan kerusakan susu.
Dewas hanya majelis dewas.
Berdiri sejak 13 Januari 2017, komunitas ini menjadi wadah bagi penderita untuk saling berbagi pengalaman dan dukungan.
Untuk melakukan peribadatan yang lebih khusyuk seperti itu dengan saya sendiri.
Tambah banyak yang mencalonkan, tambah banyak berarti kita harus bangga.
Dan itu juga akan kami fasilitasi.
Ternyata membuat bubur Madura ini banyak sekali tantangannya.
Selain itu, perubahan iklim juga berdampak serius pada pertumbuhan karang.
Karena banyaknya warga yang telah menunggu sejak subuh.
Orang-orang masih lebih prefer pakai motor BBM gitu.
Ini harapannya balik untuk kita.
Dengan penemuan migas di offshore ataupun di frontier area yang jauh di sana.
Atau 7%-nya lah.
Kulit singkong dapat membuat warna tepung menjadi kuning kecoklatan.
Aku juga cukup lama, 2008, 2018, 2019, 2000, 2017. Biasanya gini.
Salah satu skema pendidikan untuk orang-orang tertentu.

Membuat suhu ruangan tetap sejuk dan memperhatikan sirkulasi udara kamar.
Supaya mereka tetap sehat ya selama mungkin.
Yang biasanya terjadi pada pekerja dengan sistem shift atau seseorang yang sering bepergian.
Yang bisa menghambat pertumbuhan karang.
Tantangan selanjutnya adalah bagaimana menguasai teknologi drone yang memang sebagian besar masih dimonopoli negara maju.
Yaitu membuat robot terdengar lebih mirip manusia.
Sebenarnya nggak ada, kita nggak berimpact apa pun.
Cuman rasanya Rasanya enak banget loh.
Kalau berbicara soal seks sebelum menikah.
Tapi kalau berbicara soal dari jumlah yang ada sebanyak 84 tadi totalnya.
Yang kedua adalah mencegah terjadinya infeksi sekunder oleh bakteri.
Dan di perusahaan-perusahaan.
Selain itu, sebagai langkah pencegahan,
Apa, pindah ibu kota. Ibu kota.
Rumah produksi milik Rasim. Di tempat ini, Rasim dibantu empat orang karyawan yang bertugas membuat.
Ya, setidaknya 2 tahun ke depan ini.
Saya tidak bisa mengatakan iya karena saya tidak ikut diskusi di situ.
Kawah yang di sebelahnya itu pada hari itu cukup mengeluarkan banyak asap dibandingkan saya pernah ke Marapi di bulan Juli kemarin, itu tidak sebanyak itu asapnya.
Namun jika Anda masih sering merasa tegang ketika harus berbicara dalam virtual meeting,
Mereka tidak bisa menjual dengan harga yang sesuai.
Jika terlihat hiu yang berada di dekat pantai itu.
Jangan sampai sewa baju hanya demi gaya.
Tetapi ketika itu bisa di-approve menjadi sebuah ekonomi dalam penelitian.
Justru tidak berbanding dengan kemungkinan menurunnya angka kemacetan di Jakarta.
Kebanyakan pasien biasanya datang dengan membawa hasil ronsen dari dokter.
Nggak bisa dibilang ini sudah selesai.
Nah, tadi kan sudah disebutkan gejalanya adalah batuk, juga ada demam, pilek.
Jadi tidak hanya investor yang tanam duitnya di pasar saham.
Dan juga ada masalah soal kemiskinan terutama di pinggir-pinggir Jakarta.
Kamaludin Harun, Pamekasan, Jawa Timur.
Oh iya, justru kalau yang di Taiwan itu libur panjangnya justru di Chinese New Year ya?
Salah satu situs bersejarah yang bisa kita kunjungi adalah Candi Bajang Ratu.
Bisa dibandingkan dengan apa yang dilakukan Israel.
Meski lelah, saya pun menikmati perjalanan yang memanjakan mata ini.
Di sisi lain, polisi beralasan jika Badge Award belum final dan masih akan dikaji lebih lanjut. Apakah
Untuk menembak keranjang. Zenkoh adalah salah satu pendiri Fourier Intelligence.
Sebenarnya aku lihat di sini, maksudnya audiens aku kan mayoritas juga orang Indonesia.
Tapi kan dengan ada ring-ringnya tuh yang paling
Ada Mora anak boru Kahang itu tinggi.
Nah itu ya makanya kita perlu terbuka tuh sama ada perubahan-perubahan.
Masuk dalam cagar sejarah, makam Mbah Bungkul ini dikelola oleh pemerintah Kota Surabaya.
16, berarti 3 tahun kan 19.
Otomatis akan lebih bisa berpikir menggunakan akal sehat.
Antara reksadana dengan investasi unit link.
Mungkin mereka takut merasa pasangannya nggak nyaman.
Kerupuk kulit sapi yang telah dipotong sesuai pesanan akan dijemur sekali lagi hingga kering sempurna.
Memesan paket wisata yang termasuk kegiatan snorkeling.
Anggaran beasiswa untuk siswa.
Ataupun semacam guidelines gitu kan.
Memimpin atau memajukan ibu kota saat ini?
Namun ricuhnya itu justru pada saat penembakan gas air mata.
Akan membawa kita ke masa depan.
Untuk mengurai kemacetan, Satlantas Polres Bogor juga akan memberlakukan aturan satu arah atau one way secara tentatif.
Sementara warga laki-laki menggiring kerbau dengan menggunakan tali di bagian depan dan belakang.
Namanya membuat sebuah gerakan yang sangat luar biasa sekali.
Meskipun ya kalau berdasarkan hasil survei kan angkanya ceruk pemilihnya hanya di angka sekitar itu-itu saja.
Rongga sinus itu ada di daerah wajah-wajah, di tengkorak kita ya.
Saat proses mandi, gajah diberi pakan agar tetap tenang.
Untuk membantu para penderita gagap, didirikanlah Indonesia Stuttering Community.
Pak Nahar, apa langkah upaya dukungan dan juga bantuan terhadap anak-anak?
Diduga menerima tiket akomodasi dalam gelaran MotoGP Mandalika dari pihak swasta.
Mereka bisa hidup dengan.
Beragam jenis karang yang dicangkok dari perairan Pulau Tidung.
Sampah adalah wajah Yogyakarta beberapa hari terakhir.
Terry Moriarty pensiun pada tahun 2000.
Kami juga mengkomunikasikan kepada.
Penutupan ini kita ketahui dari mulai tanggal 7 sampai dengan hari ini.
Belum lagi kalau bicara possibility of apa namanya resesi.
Termasuk juga misalnya pengelolaan sampah.
Atau ngerasa di-judge sama pasangan kita, ya boro-boro.
Ditemani oleh Alisha dan teman-temannya, saya mengajak Alisha untuk lomba.
Memang usianya di bawah 50 tahun semua atau 55 tahun semua.
Jadi sekarang saya sedang petakan.
Kemudian apakah akan berkolaborasi juga dengan pihak eksternal untuk kembali melakukan kerjasama maksimal.
Yaitu dengan memberi ruang yang cukup luas agar beras memiliki waktu yang cukup untuk mengembang.
Pas di sebelum menutup hari pertama.
Untuk biaya masuk saja, untuk wisatawan domestik saja.
Karena kami punya panti-panti juga ya.
Kalau nggak ditolong mungkin bisa lewat ya.
Dan menghapus potongan pajak tahap tiga untuk mereka yang berpenghasilan lebih tinggi.
Situs yang juga dikenal dengan Gapura Bajang Ratu ini adalah sebuah gapura candi peninggalan Majapahit.
Jadi kalau di Jakarta ya langsung ke Rumah Sakit Cipto.
Wah, bisa sampai 3 hari.
Karena waktu kampanye di 2018 sampai 2019, selama periode 8 bulan itu kita kunjungi semua desa yang ada di tiga kabupaten ini.
Nggak dikasih tahu, itu hal yang tabu yang nggak boleh kita sentuh sama sekali gitu ya.
Dan 32.000 jika pakai nasi.
Bahan dasar mireng menggunakan tapioka atau tepung singkong.
Serta rumah kelahiran Bung Karno dan rumah Hos Cokro Aminoto.
Mungkin masih dicapai sampai tahun 2025.
Memang kita upayakan agar diberi izin.
Kalau datang dari pasar kita cuci dulu sebelum diisi cincau.
Nah, ini dana THR ini jika kemudian kita sisihkan.
Karena obatnya sudah ada untuk kasus-kasus ini.
Nah, dengan adanya putusan ini, maka sudah jelas Pak Firly itu tidak bisa diberhentikan dengan hormat oleh Pak Presiden.
Air inilah yang akan digunakan sebagai bahan dasar pembuatan kecap.
Cukup sering sih untuk makan di sini, kira-kira kalau dalam seminggu itu kita bisa sampai 2 atau 3 kali ke sini sih.
Terutama yang mampu memahami dengan baik karakteristik masyarakat Jakarta.
Dengan sendirinya nantinya juga apa?
Before. The teachers that I know are sort of a bit like me, that we're not surprised, but we're still getting asked.
Kita harus jeda, jangan ke mana-mana, tetap bersama kami.
Serahkan tersangka dan barang bukti.
Jadi ini namanya presean nih.
Rujukan, kemudian program-program yang bisa menghadirkan.
Jadi kalau dari kode-kode semiotiknya, Kang Acep, apa sebenarnya yang ingin disampaikan ini sebenarnya? Gimana?
Menurut dokter spesialis kedokteran fisik dan rehabilitasi Rumah Sakit Immanuel Bandung, Fani Christina,
Meski begitu, manusia bisa menjadi sarana penyebarluasan penyakit ini.
Kalau kita mengalami kegemukan atau obesitas,
Ataupun cadangan migas baru di wilayah Bekasi dan Indramayu, Jawa Barat.
Nggak guna lah, nggak ada artinya itu.
Mungkin seperti itu pertimbangannya.
Artinya ini yang kemudian menjadi modal juga buat para pemain tampil habis-habisan di lapangan.
Suruh dia ngerekam suaranya dia sendiri, dia mendengar sendiri.
Di kawasan Kembang Kuning berdiri Masjid Rahmat yang dulunya adalah langgar.
Saya siapin talenan dulu ya buat motong.
Jadi masih banyak kaum-kaum yang mampu, tapi mereka justru yang selalu mendapatkan bantuan dari pemerintah.
Dari Asia Timur bisa istilahnya jadi anchornya timnas sekarang gitu kan.
Rally Bla Bla Bla Motorsport ini mengaku baru mulai nyetel dengan kendaraan barunya di SS ketiga dan keempat.
Bisa dibilang ya kayak gitu lah.
Melalui BPBD meminta pada masyarakat seluruhnya untuk bisa waspada.
Melempar karang tidak pada tempatnya.
Terus juga bermitra dengan Menteri Perencanaan Pembangunan Nasional.
Ini kegagapan semacam ini saya kira yang selalu kita lihat.
Siantan, tapi Jerry, kata kapten boat kita, kita belum boleh ke mana-mana dulu karena cuaca.
Menjelang Perang Topat digelar, mereka sibuk membuat ketupat.
Investasi ke aset-aset yang sifatnya low risk.
Alhamdulillahnya gue di rumah gue itu nggak ada yang kena.
Ya Tuhan mengizinkan kan bisa lah gue.
Kalau misalnya anak muda nih, cukup nggak sih buat sosialita?
Karena ada proyek kita memastikan.
Nah, habis itu barangnya dia apa? Dibeli, di off take.
Apa ya, maksud keberangkatan dari siswa-siswa ini untuk pergi keluar kota, tapi juga lebih detail.
Kalau mimpi politik saya kira sudah banyak ditafsirkan ya oleh banyak pihak bahwa.
Apa tadi kan memang sudah ada bonding ya 1 bulan gitu ya.
Lu tahun ini dong. Kalau lu kan lahiran 2002 ya?
Kita tanpa adanya perangkap yang bisa kelihatan di seismik.
Terpenting juga, drone Sekar Agri diklaim mudah digunakan.
Sementara itu, sejumlah kriteria ditetapkan Anies Baswedan untuk mendampingi dirinya.
Dan undang-undang terkait.
Akan dibentuk tim yang akan menjadi tulang punggung kampanye pemerintah.
Sampai akhirnya ketika mau menikah, diskusi soal seks.
Yang paling penting adalah bagaimana momentum ini harus bisa dimaksimalkan oleh kita.
begitu kalau memang pada tahun dua ribu dua puluh dua ribu dua puluh satu
Dan jangan lupa juga Mbak Tiffany, karena saat ini masyarakat sudah mulai kurang ya melakukan praktek untuk cuci tangan.
Sampai dia si jeruknya ini ketutup ya sama si pudingnya.
Yakin nggak nih Mbak bakalan berjalan?
Itu nanti presiden yang menentukan itu. Kami.
Digital safety kita itu juga belum terlalu tinggi gitu.
Sementara itu penjual mengatakan mendekati Hari Raya Lebaran Idul Fitri, peningkatan penjualan terus dirasakan semenjak hari ketujuh puasa.
Yang bikin sebetulnya dengan lahan seluas itu.
Dan saya yakin sekali next time Mbak Desi ke sini, ini akan menjadi lebih cantik lagi.
Dan juga akan dimodali oleh, diberi modal maksud saya oleh Kementerian Sosial.
Dan untuk buat pudingnya, alat dan bahannya juga simple banget.
Karena di antara audiens aku tuh banyak perempuan loh.
Nyalon RT mah nggak usah ngadu.
Senin 13 Juni 2022 di Kecamatan Cimaung, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Berdiskusi hal ini adalah yang sangat penting before you tying the knot with your partner.
Dan tiga dimensi di wilayah kerja operasi.
Jadi sekali lagi Pak, tujuannya Pak untuk posko pengaduan ini apa sih Pak?
Nah, itu tanda tanya besar.
Yang homeschooling dulu itu jadi.
Dan kemudian dalam LHKPN tahun 2021 ada senilai 56,1 miliar rupiah.
Ya, selamat siang Reza. Untuk Jalan Raya Kalimalang tadi ketika saya meninggalkan lokasinya,
Alih-alih menutup wisata pendakian, pemerintah daerah diharapkan memperkuat aturan bagi wisatawan yang berkunjung ke Gunung Batur.
Justru saya minta arahan dari Anda kan gitu kan.
Yang kedua yaitu rangkaian dari kompor gas.
Hingga sampai pada lokasi masjid sekarang.
Semoga tim ini terus dipertahankan.
Iya, apa yang sebaiknya sekarang dilakukan oleh para orang tua, Prof?
Jadi semuanya tuh rata semuanya, harus dribble semua.
Dengan menggunakan gamis, ada berbagai pilihan yang bisa Anda tentukan jenis Maroko, Uni Emirat Arab atau jenis Arab Saudi.
Maksudnya kayak dari situasinya kira-kira kegiatan apa yang aku pengen ini itu kayak aku kangen banget nyari takjil.
Punya success story di Jawa Barat.
Karena apa? Tanpa kita ketahui, tanpa kita sadari, rangkaian dari listrik itu karena akibat dari panas cuaca gitu ya.
Selain membuat bubur srintil, kita masuk komponen utamanya.
Beberapa desa lain juga yang berjauhan tadi malam.
Wisata kereta tua ada di Museum Kereta Api Ambarawa, Kabupaten Semarang.
Makhluk-makhluk ini sangat penting dalam menjaga kesehatan dan keseimbangan laut.
Dan pada beberapa kasus, stres berlebih juga bisa mempengaruhi kondisi kesehatan.
Namun Presiden Federal Persatuan Pendidikan Australia, Correna Haythorpe.
Kalau tadi hasil kita snorkeling ya.
Ya, tentunya di dalam Undang-Undang Kesehatan pun juga sudah disebutkan ya.
Lalu kemudian sholat di musola yang sudah disediakan oleh pihak pengelola.
Tapi setelah itu dia, gue kontak teman-teman media lain.
Sementara dampak dari penggunaan skincare berbahaya antara lain adalah
Waktu 5 menit dan ternyata pemenangnya bisa dibilang saya bukan ahli.
Tapi yang paling penting juga adalah bagaimana kita bisa berkompromi.
Mojokerto dikenal sebagai pusat pemerintahan Kerajaan Majapahit di masa lampau.
Saudara, teman yang meninggal karena pandemi ini.
Seperti yang Anda katakan pemilihnya rasional, kemudian multikultur begitu ya Pak Yusak.
Waduk, lain-lain lah dengan konsep apa sih yang sudah diselesaikan atau yang belum.
Artinya pembangunan sumber daya manusia, peningkatan kualitas sumber daya manusia.
Sorghum yang telah mengering memiliki waktu simpan lebih panjang dan memudahkan petani memisahkan bagian biji sorghum dengan malai.
Setelah itu, gula dimasak hingga mengental atau menjadi karamel.
Penempatan data ini di pusat data nasional.
Kita membuat undang-undang HPP.
Maka akses dari bandara ke sini cukup.
Termasuk ya tentu di sini adalah.
Itulah tadi ya, kita lihat bersama deretan pimpinan KPK yang pernah bermasalah atau terjerat sebuah kasus.
Supaya lebih banyak lagi UMKM yang terbantu.
Ini kebetulan gue memang ketemu dengan korban-korban.
Angkringan Cak di Gading Serpong, Tangerang juga menjual nasi bungkus khas gerobakan kaki lima yang ada di Yogyakarta.
Wah, rasanya nggak enak banget ya.
Kita panggang terus sampai ke semua sisinya pemirsa.
Nah, itu yang perlu kalau mau dibesarkan dampaknya ya ke arah sana, yang ke arah positif.
Tapi penawaran ini khusus member.
Nah, ini jangan sampai nanti di undang-undang perlindungan.
Padahal mengonsumsi kental manis secara berlebihan berbahaya bagi kesehatan.
Akan berkontribusi terhadap economic growth.
Nah, namun ketika mereka sudah menyadari itu hujan batu, jadi diinstruksikan untuk lari.
Kalau di bubur Cikini ini lihat satenya campur.
Aku rencana mau mudik ke Tegal. Oh, ke Tegal. Slawi Tegal.
Ini nih gimana sih ceritanya gitu di balik itu?
Ya, ini sebuah apa ya karena kampus juga dijanjikan untuk mendapatkan ini ya sejumlah dana CSR begitu, mungkin juga tertarik kampusnya gitu.
Nah, ini dia hasil cetak kartu vaksinasi saya.
Dia dijatuhi sanksi berat dan dihukum pemotongan gaji pokok sebesar 40% selama 12 bulan.
Itu sekitar satu tahun setelahnya. Setelah.
Bersama ayah dan adiknya di kampung halamannya, Suri biasa mengendarai ombak setiap hari.
Sementara itu, penyanyi Yuni Shara melalui akun YouTube-nya berbagi tips mengusir nyamuk dengan cara alami menggunakan tanaman serai.
Toron dalam bahasa Indonesia artinya turun. Yang dimaksud adalah pulang ke daerah asal setelah bekerja di perantauan.
Buat mengeksplor banyak karakter ke depannya.
Bahkan udah menikah, udah tahu, udah saling tahu.
Untung lantainya yang emang udah buat tempat produksi bersih.
Sapi biasanya sudah bisa diperah ketika memasuki usia 1,5 tahun.
Untuk membahasnya kami sudah terhubung melalui sambungan Zoom.
Mungkin tahun ini kita lihat, tapi biasanya itu sekitar bulan November, Desember.
Menjadi bungkusan nasi bungkus yang dibagikan kepada orang-orang.
Nggak kayak pindah rumah gitu ya.
Jadi bukan mimpi produksi oleh tidur.
Apalagi pada saat perawatannya gitu atau dibersihkannya nanti bukan tanggung jawab kita lagi gitu.
Selain tentu akibat infeksi itu sendiri.
Semacam angan-angan dari Pak SBY ya.
Dapur Mak Demplon bagi Rohani merupakan cara agar komunitas yang telah dibangun bisa terus berjalan.
Makin banyaknya peminat musik patrol menunjukkan bahwa
Ia akan menghasilkan cincau hitam yang lebih kenyal dan padat.
Makasih ya, Pak. Musim mudik sudah tiba dan pemerintah memprediksi ada sekitar 123 juta.
Dan sebelumnya tadi saya janji saya akan dihukum ya.
Dan yang pastikan hati-hati dan pisau harus tajam.
Lambat laun mendapat perhatian banyak orang.
Kita lihat ronsennya, oh berarti tulang miring kemari, ke sana ya.
Menurut Direktur Pendidikan Fox Point Indonesia,
Apakah memang aktivitas Gunung Ruang ini juga mempengaruhi ombak laut di sana begitu?
Tumpukan sampah bahkan telah meluber ke badan jalan.
Yang ininya kalau bikin di rumah gimana caranya ngaduknya? Bisa.
Demikian juga saya kira Pak Anies juga masih konsen terkait dengan hasil pilpres kemarin.
Nantikan Flashweek selanjutnya minggu depan.
Apa pun dan mereka langsung menyerang begitu saja secara tiba-tiba.
Ya itu soal gengsi gitulah. Baru kalah ya. Di kandang sendiri
Yang biasanya disebabkan oleh stres dan depresi.
Pada tahun ini, Dwayne Johnson dinobatkan sebagai aktor dengan bayaran termahal 2022 versi majalah Forbes.
Dan ketika lari ini mungkin karena saking paniknya mereka agak mencar.
Yang nggak mengerti tentang penelitian-penelitian sejauh itu.
Itu kan kita juga bisa menyaksikan bahwa apa yang selalu didengung-dengungkan soal.
Itu jaraknya pun tidak jauh dari rumah sakit di bagian selatan.
Perkuat. Walaupun ada vaksin, ingat.
Masuknya barengan lu atau gimana tuh dari?
Terdapat ruang publik terpadu ramah anak atau RPTRA.
Kalau Lulut, apa kira-kira yang akan ditanyakan sama partner?
Dari 300 kuota maksimal di sekolah ini, ada 200 murai yang bersekolah di tempat ini.
Sore Mbak Mevrin.
Dan akhirnya berputar ekonomi kita.
hari ini adalah hari terakhir kami di sini jadi kami sangat senang kita melakukan ini
Nasi kasar dan yang sudah dihaluskan.
Sebenarnya bukan Inggrisnya sih, cuman apa?
Hanya sekedar informasi akan pergi keluar kota, misalkan ke kota ini, oke, menggunakan bus selama
Maka walaupun instrumen APBN mengalami ancaman, dia harus hadir untuk bisa menyetop tadi ancaman-ancaman ini.
Salah satunya melalui orang tua asuh.
2 tahun juga bebannya kan cukup berat.
Ghea Klarissa, Didin Iswandani, Surabaya, Jawa Timur.
Di daerah utara kota Lombok.
Tapi untuk Anda yang ketinggalan bahan-bahannya apa aja?
Ini udah berapa setahun?
Menjalankan apa yang diinginkan oleh masyarakat.
Jadi bus ini memang diperuntukkan bagi penumpang perempuan Transjakarta.
Pihak keamanan ketika dia ngebawa.
Mentari Detanzil, Denny Irvan, Tangerang.
Dan sekarang ya udah tercapai yang buat kami ultimate goalnya gitu.
Pesanan mulai dari 50 kotak mereka sanggupi.
Wah, kayaknya semua makanan Indonesia aku kangen banget ya, karena kebetulan aku
Seger dan juga gampang membuatnya.
Hanya perempuan yang telah menopause dan dianggap suci diperbolehkan terlibat membuat kebon odeng.
Terutama ibu yang menyadarinya belakangan.
Harga satu nasi uduk hanya Rp7.000 dan untuk lauknya mulai dari Rp5.000 hingga Rp20.000. Nindya Yuwono, Imam.
Tadi kami sempat berbincang-bincang dengan beberapa pengendara motor dan mobil.
Serta kita harus melihat faktor detonasinya atau pemicunya.
Ruangan kamar ini penting di sini satu suhunya.
Pertama ya, kita ngasih makan siang gratis.
Ditambah juga dia tetap harus melunasi THR.
Seperti Miko, Noid juga telah menitipkan 4 ekor burung dalam setahun terakhir.
Pihak-pihak yang berhubungan dengan penyelesaian persoalan itu yang saya kira banyak saya pelajari dari beliau-beliau.
Jangan sampai dibawa ke ranah hukum gitu.
Aromanya yang khas memang sangat menyenangkan bagi manusia, tapi ternyata tidak disukai oleh nyamuk.
Jaga kebersihan, tidak buang sampah sembarangan.
Ya karena semua orang pesan dari rumah waktu itu.
Pertanyaan-pertanyaan seperti itu sebenarnya selalu ada ya.
Oke, Pak Nahar, bagaimana menjamin atau jaminan kepastian pemenuhan hak-hak terhadap anak-anak ini?
Usai jemaah haji melakukan wukuf di Arafah.
Kelapa gongseng atau yang juga dikenal dengan kelapa sangrai.
Kita lanjut memproses kulit sapi yang telah direndam sekitar 4 hari yang lalu.
Yaitu pertama, poskan kepada orang yang berhak.
Nah, itu agak susah ya kayaknya.
anda memiliki beberapa faktor yang menyebabkan harga uang yang lebih efektif
Air panas soalnya kalau nggak salah. Ah, ya,
Ada baju dokter dalam mobilnya dan kemudian ada identitas dokternya juga.
Sudah sepekan lebih kembali tertidur.
Ada rasa kekhawatiran justru.
Adanya kereta tua yang berjalan pelan.
Yang pertama, roti tawarnya kita giling dulu sampai pipih.
Senilai 36 sampai dengan 40 miliar rupiah.
Ya, saya kira memang ini kan.
Yang diresahkan masyarakat, kemarin saya diskusi dengan beberapa teman-teman itu.
Meski begitu, banjir dibandingkan hari kemarin ini sudah mengalami banyak penurunan.
Oh, sangat berdampak sekali bagi pengecer ya, sangat berdampak.
Tapi bukan cuma bersin-bersin aja perekonomiannya.
Jadi memang rumah sakit banyak menerima korban-korban luka maupun korban jiwa.
Ciri-ciri gel dari daun dan batang janggelan sudah terekstraksi sempurna adalah tekstur air rebusan cincau lebih kental.
Misalnya nanti dengan menambahkan brokoli rebus atau menambahkan wortel rebus gitu ya.
Besok ada curah hujan besar di daerah ini.
Nah, ini adalah salah satu tantangan kehidupan.
Kita lanjut ke proses berikutnya, menjemur.
Iya, jadi kalau terkait privacy ya.
Juga rutin melakukan penanaman bakau atau mangrove di bibir pantai.
Dengan menggunakan visi komputer.
Dan dari tadi angin kita juga dirasakan lumayan kencang.
Kalau dalam satu hari pasien itu tidur durasinya kurang dari 6 jam.
Sesuai dengan Inmendagri nomor 33 tahun 2002 ini tentang PPKM level 2, yaitu ketika level 2 diterapkan adanya aturan di rumah makan khususnya.
Makanan Indonesia atau ada makanan khusus yang dibeli di sana atau apa, Mbak?
Gimana nih puasanya? Semoga lancar ya.
Keluarga besarnya kalau masih ada keluarga besar.
Selain stimulus yang lain.
Informasi mudah banget didapatkan.
Sehingga keju akan memiliki karakteristik elastis, berserabut, dan lunak.
Untuk mengulasnya lebih dalam kita sudah terhubung dengan Koordinator Advokasi Migrant Care, Siti Badriah. Selamat sore, Bu Siti.
Dapur Mak Demplon terinisiasi berkat buah pikiran Rohani yang ingin hasil tanaman obat bisa diolah dan bernilai jual.
Seperti pelaporan keuangan 2 tahun terakhir begitu ya, bahwa memang tidak mampu untuk membayarkan THR.
Kemudian juga ada ruang perawatan jangka panjang bagi mereka yang pada akhirnya tidak menjadi tidak mandiri.

Australia sangat beruntung memiliki jaringan penyelamat selancar.
Bapak sudah berusaha melindungi sawahnya?
Pada jam 24. Kalau belum selesai harus diteruskan.
Jangan-jangan apakah ada pembicaraan soal proyek bersama?
Mas Arsjad nih, setelah bahas ASEAN Business Award ya. Iya, apa Iya. Boleh kali ya kita ngobrolinnya soal yang Indonesianya juga nih. Ke mana
Pulau Bawean memiliki satwa endemik, salah satunya babi kutil Bawean.
Di lapangan seperti apa sih kronologi sebetul-betulnya gitu.
Ada yang mereka tergerak ya.
Ada persetujuan dari pengguna saat mengakses setiap laman yang ada di aplikasi.
Pas tahunan sama teman-teman gue gitu.
Lalu kemudian ketika posisi pengasuhannya sudah beralih dari orang tua aslinya atau orang tua kandungnya.
Apa yang perlu diperhatikan dan apa yang menyebabkan hal ini juga terhitung cukup banyak, Pak?
Jangan sampai komunikasinya sehari-harinya aja.
Terutama ini kan liga yang ini kan pertandingan yang tingkat kepanasannya tuh tinggi gitu. Tinggi.
Eh, kalau based on kampus kita sih nggak jauh.
Cuman sekarang makin intens lagi karena olahraga yang lain tuh udah mulai susah ngatur waktunya kan.
Padinya wilayah Sumatera Utara. Ya.
Ini adalah simbol keberanian.
Yang masih bergabung mewujudkan lahan hijau agar tetap menjadi lahan produktif.
Kemudian nanti bulan Agustus.
Jadi itu kan berawal dari billboard-billboard yang disampaikan oleh saudara Ridwan Kamil sedang menuju Jakarta kan.
Hampir di seluruh bagian dinding bangunan menggunakan kaca nako.
Salah satunya adalah untuk keperluan pertanian.
Beliau sudah 40 tahun berkiprah di dunia politik.
Pasti rata-rata orang yang punya unit link.
Mengemban peran sebagai ibu rumah tangga tetap.
Untuk yang memang lebih dulu melaporkan mungkin ada kelegaan di situ ya.

Jadi makanya yang perlu dipersiapkan adalah teflon atau yang untuk memasak itu harus benar-benar panas.
Terima kasih banyak Mbak Vera Ita Biliana.
Partisipasi mereka dalam kegiatan yang terkait dengan industri migas tersebut.
Jadi udah pas nih sebetulnya yang menyusun Bercahaya ini gitu loh.
Yang ngaduknya udah bisa tuh, misahinnya manual.
Kemudian kita hasil dari mudik kemarin apakah juga tidak akan menimbulkan lonjakan?
Sudah diperkuat dengan 13 pemain yang sudah tampil di senior.
Dan orang yang tidur terbangun dan menggepuki babinya itu bersama-sama.
Tapi menurut saya Pak SBY juga sadar juga bahwa itu nggak mungkin juga gitu loh ya.
Pneumonia atau misalnya pneumokokus.
Sementara anak posisinya di rumah, ya kita harus mompa ASI.
Dan pada perspektif mimpi politik.
Namun, kurma jenis ini harus disimpan.
Alhamdulillah kalau lancar ya Mbak Rina.
Dari 1 tahun, satu itu.
Fiskal keuangan negara yang sehat.
Tapi seiring berjalannya waktu,
Makanya penanganan COVID itu nggak bisa dipukul rata.
Paling seru itu.
Pada Konferensi Internasional Robotika dan Otomasi di London.
Nah, itu yang kadang orang.
Di toko kain, para penjual mengaku kerap menerima pembeli yang mencari bahan kain abu-abu seragam SMA dengan motif khusus tersebut.
Atau jam siang ketika masyarakat bukan jam-jam kantor berangkat ke kantor seperti itu.
Jadi satu di bidang sosialnya, psikologi, dan juga ekonomi.
Nanti setelah 3 bulan itu baru kita bisa evaluasi secara angka rata-rata gitu ya.
Sementara di tahun 2016, konsumsi susu di Indonesia jauh lebih rendah.
Demikian juga sama kayak mungkin ekspektasinya pengantin baru ya.
Sehingga Jaksa Agung mengeluarkan deponering terhadap kasus Abraham Samad dan juga Bambang Wijoyanto.
Agar tidak putus kuliah di tengah jalan karena terkendala biaya.
Kerap kali terbawa ombak hingga bibir pantai Pulau Tidung.
Kebetulan yang di rumah baru udah 215 tingginya sentimeter pintunya kan.
Jadi itu mandat seluruh jajaran PKB, para kiai, para ulama.
Jadi udah transparansi gitu.
Presean biasanya diiringi musik gamelan Sasak.
Umat Kristiani turut menjaga keamanan di lingkungan masjid.
Menyediakan juga tengkleng dan sate buntel.
They're not progressing through their degree as quickly.
Biasanya kan ke Jepang ya, kemudian ke Taiwan dan sekarang meluas ke Jerman begitu.
Kalau bisa dilihat di sini teman-teman, Abu mukanya agak lebam-lebam ya, seperti orang tidur gitu.
Proteksi jiwa itu umumnya insurance gitu.
Indonesia hebat dan Indonesia maju terus.
Karena salah satu ekonomi masyarakat desa Senaru atau Sasa adalah.
Kita ingat sebelumnya Pak Firly itu ingin minta diberhentikan dengan hormat.
Tugas gitu ya, tanpa.
Mulai dari bangun dini hari untuk mempersiapkan sahur, hingga harus menahan lapar dan haus kurang lebih 13 jam.
Surut nanti menjadi Saya pun tegang karena tidak biasa membawa barang banyak di atas motor.
Sehingga kemudian merugikan kita.
Mampu menghasilkan hingga 3 ton keju mozzarella.
Polusi udara ya. Kita ingat dengan suhu udara yang tinggi, polusi yang berat itu meningkat.
Ya masih pakai struktur yang lama kalau bandingin sama GBK sama JIS, luar biasa jauh.
Akan tetapi, pereli jagonya Ayam Motorsport ini tergelincir ke posisi ketiga setelah dihukum penalti selama 8 menit.
Ini yang sudah dikeringkan kurang lebih 3 menit.
Sejarawan dari Universitas Islam Negeri Imam Bonjol Padang,
Nah, investasi ini harus digalakkan ya.
Sama dengan yang terjadi pada Israel dan juga Palestina?
Evaluasinya sejauh ini tuh mereka tuh sebenarnya bisa ya menggunakan.
Makanan khas ini terbuat dari rebung, telur, ayam, dan udang sebagai isian.
Sehingga pada saatnya keadaan darurat, nah kita kecepatan itu penting ya.
Kenapa paling untuk dieksekusi.
Ini insight-nya udah dari ASEAN Business Award.
Dengan alat ukur multi parameter susu.
Terus getting started business ya, itu juga masih problem.
Selain itu juga akses untuk telemedicine.
Bisa membawa hal baik, bisa memberikan banyak manfaat.
Kita sih bersyukur ya sudah ada teknologi yang namanya media sosial.
Di tengah kenaikan harga bahan pokok, dirinya harus mengatur menu masakan setiap harinya atau membuat meal plan.
Apakah dia bisa memenuhi ekspektasi aku?
Dari mulai virus, bakteri,
Dengan sendirinya juga memperluas lapangan pekerjaan.
Ia dan istrinya pernah kehilangan ayam dan anak sapi karena dimakan babi.
Jadi secara umum penyakit saluran pernapasan ini, infeksi itu menular kepada yang lain.
Oh Mbak, ini yang lagi viral, kita bahas yang viral tentang Putri Komarudin ya.
Seiring dengan perkembangan teknologi pangan, susu kini dapat dinikmati dalam berbagai varian rasa.
Proses yang dilewatin juga cukup lama.
Makasih juga untuk pendengar Manehani yang dari tadi udah dengerin.
Ini masuk kawasan Lobeng Lande, Blok Gunung Besar, SM Pulau Bawean.
Itu mencoba untuk memodifikasi kentongan-kentongan yang kecil-kecil itu.
Sebagai rasa ungkapan rasa syukur kepada Tuhan Yang Maha Esa.
Pluk semua, nggak dilihat agama apa, races apa, semuanya kena dari ujung ke ujung.
Ditambah dengan faktor pemicunya atau detonasinya itu asmara.
Bahasanya ikut masih bahasa-bahasa anak muda nggak sih, Mbak, kalau WA? Hai Besti atau di mana?
Ya, Bang Safir, apa saja keuntungan dan juga kekurangan investasi
Namun begitu, dinamika tersebut tak mematahkan semangat.
Samuel dan Claudia mengatakan pada dasarnya kebutuhan setiap orang berbeda-beda.
Setiap 5 kilo dan ini siap dipasarkan.
Nah, mungkin bisa dijelaskan, Mbak, itu kegiatannya seperti apa sih? Iya, benar.
Semua isian dikemas menggunakan daun pisang dan dibungkus kembali dengan kertas tebal.
Oke, baik. Apakah kemudian ini pernah terjadi sebelumnya?
Budaya meminta maaf di negara kita ini kan.
Dia mungkin bisa usaha kecil-kecilan gitu ya.
Tidak pernah kehabisan pilihan untuk menu makan siang.
Kita harus membatasi gula.
Kemarin kebetulan kita ada pelantikan.
Perhatikan kebutuhan energinya dulu, kemudian perhatikan kebutuhan protein kita dulu, bikin taktis mau bagi bagaimana, tergantung dari apakah Anda akan segera beristirahat atau tidak setelah sahur atau tidak gitu.
Kan memang mozzarella itu kan harus dalam kondisi panas. Setelah.
Karena orderan datang tidak hanya dari dalam kota Semarang.
Dari situ kita juga sambil bercerita gitu, misalnya tentang
Hingga bantuan pelatihan dari perusahaan.
Yang mendapatkan kasih sayang dan tempat yang layak.
Jadi pasti banyak banget di luar sana pemuda-pemuda yang punya kelebihannya masing-masing di.
Namun kalau tengah musim penghujan, harganya naik sedikit ya.
Kala itu pemeriksaan kondisi Lukas pun nampak sehat. Kami datang ke sini dan ingin datang ke sini.
Adalah episode baru dari podcast Dapur Kata Data, dan kali ini Dapur Kata
Ada juga jawaban netizen setuju untuk membicarakan.
Atau yang biasa dipanggil Mbah Marsio, warga Desa Winong, Kabupaten Kebumen, Jawa Tengah.
Petugas damkar juga tidak jarang menerima laporan mengenai objek yang tersangkut di anggota tubuh. Kurang dari 24 jam sudah mulai bengkak.
Tak hanya bagi penumpang, kenyamanan juga dirasakan oleh pengemudi wanita bus pink.
Pompa-pompa, mesin pompa portable kan.
Kita tahu setiap manusia punya dua.
Tidak ada kekeliruan dalam penyampaian pesan ke seluruh media.
Salah satu menu favorit para pelanggan adalah telur dadar.
Mereka juga melakukan budgeting untuk membeli keperluan makan misalnya.
Jadi setiap ada latihan, senior-senior kita latihan, saya lihat gitu terus ditawari.
Dia merasa maco bahwa dia bisa ngatasin virus.
Melalui data seismik tersebut untuk mendapatkan posisi terbaik.
Aku begini gara-gara dia.
Juga ditindaklanjuti dengan memastikan bahwa ketika terjadi persoalan persoalan tersebut.
Jaraknya sekitar 1 km dari perkampungan.
Berarti pendekatannya memang langsung turun ke lapangan langsung ya, Mbak Putri?
Namun berdasarkan data yang dikelola Damkar DKI Jakarta,
Di mana cuaca itu betul-betul mendikte kebanyakan kegiatan di sini.
Berarti ini dari awal memang sudah jualan di sini atau gimana Bu sebelumnya?
Posisi ketiga adalah Amerika Serikat dengan 332 juta.
Maksudnya kita ngomongin bahasa cinta aja, bahasa cinta gue sama pasangan gue tuh bisa beda gitu kan.
Tapi satu hal yang aku mau coba garis bawahi di sini juga.
Biasanya suka ada beduk gitu kan.
Preventing overpopulation of some marine.
Lokasi wisata budaya sekaligus sejarah yang juga menjadi surga belanja kerajinan di Ubud inilah yang menarik minat wisatawan baik asing maupun domestik.
Kalau Anda melihat ini seperti apa peluang investasi di Indonesia?
Pertanyaan apakah ini akan menjadi.
Kita harus menjaga lingkungan di mana pun kita berada.
Walaupun kena stroke di tahun 2018 sampai sekarang.
Di tempat ini sekitar 90% warganya beternak sapi perah.
Ini biar nggak ketukar, ada namanya. Ini namanya putih.
Been really good, and the sunrise has been really beautiful. Really enjoyed it. Oh, the sunrise was beautiful, but the walk up here was a bit difficult. I wasn't really expecting.
Menerima bahwa yang sudah terjadi ya memang terjadi.
Kita akan menuju ke pemeriksaan dari Firly, tapi sebelum kita perkembangan terlebih dalam soal pemeriksaan Firly di kepolisian pada hari ini terkait dengan harta kekayaannya.
Maka si security itu meninggal dunia.
Kayaknya kalau ketemunya cuma setahun sekali pas Lebaran aja kayaknya juga kok susah banget.
Cukup open minded tadi ya dikatakan.
Polemik kebocoran data yang tak kunjung usai.
Namun sampai tadi pagi ya kami tidak mendapatkan internet sampai saat ini.
Saya baru tahu kalau kura-kura bisa diterbalikan seperti ini, tapi jangan dibiarin terlalu lama.
Nih, saya hadirkan bagaimana cara membuatnya dan juga bahan-bahannya berikut ini.
Cara pertama yang kita lakukan adalah kita harus mencampur dulu nasi ini.
Mbak Ellen, terima kasih Anda sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia.
Dan sorghum salah satunya.
Tripod, terus belajar lagi angle-nya.
Kita tahu kayak sekitar 12 tahun lalu ada pembunuhan di apartemen yang dilakukan oleh pasangannya begitu.
Ibarat orang tuh lebih mudah bernafas gitu ya.
Nasi bungkus menjadi salah satu peluang usaha sebagian masyarakat.
Inilah tradisi klotekan di Desa Kemloko, Kabupaten Blitar, Jawa Timur.
60%. Nah, Mbak Putri sendiri bagaimana di dapil?
Yaitu yang penyakitnya belum sampai ke pneumonia.
Sejumlah pengunjung optimistis toko buku jenis ini dapat bertahan.
Nah, kita lihat ya angka keterisian perawatan rumah sakit itu kurang dari 1% dan angka kematian itu kurang dari 5 per minggu kasus kematian.
Kue brownies batik buatan dua bersaudara ini dipasarkan ke berbagai
Pertama gini, kalau untuk di Indonesia, ayo dong masa perusahaan-perusahaan Indonesia kalah sama perusahaan di luar.
Benar-benar yang namanya diombang-ambing.
PT Inka baru mampu menyediakan pesanan KRL pada 2025 mendatang.
Sekarang ada rencana untuk apa ya? Benar-benar mengabdi gitu Bang di tanah apa ya?
Permainan anak-anak juga.
Sayangnya demi sebuah foto pre-wedding, ini keindahan Bukit Teletabis sirna dalam sekejap.
Itu adalah salah satu candi Hindu Buddha.
Jangan melakukannya dengan sembarangan ya.
Nah, ini yang kita harus pantau bersama.
Diakuinya, banyak pembeli yang lebih senang menikmati sosis beduk dalam kondisi masih hangat.
Nah, di situ ketika mengumpulkan data dan apa mengumpulkan cerita dari kasus ini.
Dan ini satu tanda bahwa kita harus berhati-hati, pakailah masker ya.
Harus mengganti puasa sebanyak jumlah hari puasa yang ditinggalkan.
Dia duluan, dia lebih dulu 1,5 bulan gitu.
Untuk menjaga dan mengawasi kelestarian ekosistem pesisir dan laut.
Tidak bisa mendengarkan suara Anda dengan baik.
Itu yang dilakukan oleh China ya, dan Malaysia, Singapura gitu ya.
Ternyata sudah ada sejak tahun 1950-an di depan Pasar Pengging.
Dari pengeras suara menemani pemudik di sepanjang perjalanan bus. Di tengah jalan, pengamen turut.
Tapi ya tampaknya kalau pertanyaan ini barangkali marilah kita tanya kepada Seknek apa yang salah.
Jadi dari kami semua.
Dan terbukti dengan keberhasilan.
Yang kini banyak dikunjungi wisatawan, baik lokal maupun mancanegara.
Warga pun terbiasa hidup berdampingan dengan makam.
Setiap pemasukan dan pengeluaran.
Tahun lalu bolong karena haid, terus jumlahnya cuma 10, Kak.
Sekarang saatnya kita terbang ke benua Eropa untuk mengunjungi negara Rusia untuk melihat bagaimana suasana Ramadan di sana.
Kalau misalnya tertarik nggak, Pak, jadi gubernur?
Hakikat gugatan kami adalah pertama meminta ya, agar ada penegasan dari pengadilan bahwa HGB kami sah secara hukum.
Seorang warga dari Tebet, Feni.
Sekarang ini kan sudah sampai dalam tahapan penyerahan DPT ya.
Sorghum dapat diolah menjadi berbagai makanan.
Itu biasanya terjadi dari setelah kita mengadakan event seperti Gasber.
Seperti kawasan Lempuyangan, Pengok, Argo Lubang, dan Mandala Krida.
Ini kita tahu kebocoran data ini kan sudah muncul.
Kita ada main game sedikit lah ya.
Kekuatan lingkungan masyarakat itu sudah cukup baik.
Beberapa potongannya sampai dengan.
Pas lagi kalau udah lama didiemin begini, dia bakal ketahuan apakah meledaknya si beras ini maksimal atau enggak.
Dari pusat bisa centralize supaya kita dapat insentif.
Belum pernah kena zaman waktu sekolah dulu.
Mulai dari 60 hingga 100 ribu rupiah.
Berarti orang kedua fungsinya meluruskan ya?
Seperti jagung, nangka, dan kelapa yang dilumuri terasi.
Pengalaman tersebut menggugah sosok.
Yang tadi Reza ceritakan sedikit.
Tidak memiliki uang sehingga tinggal di kolong-kolong jembatan.
Kemudian ini bola-bola ini kita gulung dengan menggunakan beef slice.
Kalau untuk sekarang terasa tapi sedikit.
Apa yang kamu alami, kemudian kamu dalami, serta tentunya ini bisa mengubah mindset kamu terkait dengan kasus-kasus yang serupa terjadi di Indonesia.
Kawasan warga yang bisa tinggal di sini adalah proses seleksinya dari kawasan Jakarta Pusat.
Untuk usaha kecil-kecilan ya.
Mayoritas merupakan wisatawan mancanegara.
Salah satunya adalah penanaman di atas rak.
Itu kita berada di siklus luar biasa.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Jadi ya mudah-mudahan vaksin jadi salah satu ikhtiar kita lah.
Bangunan masjid dan gereja di Desa Tempur, Jepara, Jawa Tengah ini berdiri saling berhadapan.
Walaupun memang ada catatan dari pemerintah.
Permisi, maaf pakai ini.
Sejak pertengahan Desember 2021 tidak ada pasien COVID-19.
Tapi tadi Lulut mention soal kesehatan seperti apa.
Kemudian yang kedua, kita memiliki Undang-Undang Dasar pasal 28B ayat 2.
Peran lingkungan sangatlah penting.
Biasanya sekitar pukul 4 sore, dagangan bubur Madura ini sudah ludes terjual.
Oleh Bu Mega dan juga pakar-pakar hukum.
Di sini saya potong-potong panjang seperti ini, disesuaikan saja gitu ya dengan rotinya.
Pulang saja ke sana.
Atau isu-isu yang tadi dikemukakan oleh Pak Yusak, ya memang kan isunya di sana itu soal kemacetan, soal banjir.
Yang pertama adalah program pengembangan masyarakat ya.
Fasilitas produksi yang sudah well established.
Beri kami waktu untuk mendengar langsung dan merasakan denyut di akar rumput, baru kita tentukan arah kemenangan kita.
Jadi di situ kan jelas siapa presiden ke-8 itu ya.
Ya, Rumah Sakit Indonesia khususnya di, mohon maaf.
Chili sebenarnya itu adalah kata.
Jadi belum ya, jadi sampai hari ini belum ada.
Pertama bisa ajak ngomong dulu sama pasangannya.
Kegiatan wisata bahari bisa dilakukan di 16 hektare zona penyangga.
Kelompok kunjungan pertama dari international visitor.
Dan Pak Jokowi bukan ketua umum partai.
Tapi kan berarti banyak hal juga yang bisa menjadi target untuk para penyelenggara jasa keuangan ini beserta regulatornya.
Tapi baru mulai panas ini di tahun ini.
Males belajar hal lain segala macam.
Yang ada di Pulau Bawean itu dia justru malah aktifnya di malam hari.
Ini yang jadi mesti harus menambah.
Nah, kali ini sudah ada di hadapan saya adalah iga masak.
Sebenarnya ada tiga tahapan penting dalam merawat kulit wajah khususnya.
Kan akan terus beregenerasi regenerasi kan, Kak.
Di bagian akhir kita tinggal menikmati kerupuk mireng ini bersama dengan soto Purwokerto yang khas tentunya.
Yang berubah tadi lebih sehat orang-orang.
Hak, ya, hak pemilih dan hak dipilih.
Untuk mengatasi keterbatasan ruang di Jakarta.
Pengasuhannya. Jadi pengasuhan baik misalnya dengan adanya keluarga jauh atau keluarga besar.
Dijadwalkan sejak pukul 8.30 hingga 11.30.
Katakanlah kalau misalnya tadi dikatakan ada lukisan yang menceritakan soal kekacauan itu tadi.
Artinya si anak ini juga memiliki tempat untuk bertanya yang bisa dipercaya, which is orang tuanya.
Nah, hopefully mereka juga bisa tumbuh menjadi orang.
Sangat-sangat cantik, airnya pun sangat jernih dan juga anget kalau di sini.
Dan untuk kali ini Bapak, saya akan mohon Bapak menjelaskan tentang ini, pneumonia misterius itu Bapak.
Yang tentu saja akan meningkatkan literasi tapi di niche itu gitu.
Jadi sayang sekali kita mau memberikan kesempatan pada Yus Mansur untuk tabayun tapi nggak dikasih nih.
Warga lain yang tinggal di lingkungan RW 05 Sunter Muara. Ia adalah Endang, rekan Bu Rohani dalam
Nah, alhamdulillah ditemukan ini di posisinya di kamarnya, jadi tertimbun dengan puing beton itu.
Waspada, siaga apabila terjadi bencana kebakaran itu.
Kalau terbuka, harusnya cepat ketemu.
Kita berhak atas perlindungan dari kekerasan dan.
Dan menulis, tahu apa dia tentang sepak bola?
Isu ini kan muncul ketika ada Ananda Vino Pak Deputi ya.
Nah, kalau dia ekspor barang jadi.
Saat pembangunan dimulai di puncak bukit,
Itu sih. Itu sesuatu, itu jawaban yang bisa diterima nggak tuh?
Soalnya kalau gue liat fotonya ada Sihab Chen anjing.
Pokoknya selamat berjuang semua, berjuang bareng-bareng, semangat buat pemilu 2024.
Dengan pengetatan kembali jika memang terjadi lonjakan kembali.
Meskipun di sisi lain kader-kadernya ini kalau diuji dalam kompetisi pilkada ini kurang kompetitif ketika dihadapkan dengan nama-nama besar atau nama-nama populer lainnya.
Dan beberapa kasus-kasus lain yang saat ini masih berproses.
Namun hanya 10% dari mereka yang mendapatkan penanganan yang tepat.
Justru memang lebih dibangun juga kualitasnya.
Anak-anak kita yang sebetulnya masih punya masa depan yang sangat cemerlang.
Lantas bagaimana strateginya dan untuk membahas lengkap
Irin, bagaimana situasi lalu lintas di ruas Jalan Raya Kalimalang saat ini?
Triliun terserap hanya sekitar 55.
Usaha kuliner ini menyajikan nasi 8 varian lauk pauk autentik Nusantara.
Rishworth mengatakan kerangka ini penting untuk membantu mengurangi tingkat kekerasan berdasarkan gender.
Sehingga kita harapkan Dewas juga hari ini ataupun besok ya secepatnya mengirimkan putusan.
Warga Desa Lingsar biasa melakukan ritual perang topat setiap tahunnya.
Selasa siang, sejumlah perwakilan dari insan perfilman.
Di mana para petugas dinas ini harus meninggalkan keluarga tercinta di rumah.
Pertama-tama, campur tepung terigu, tepung sorghum, telur, gula, santan, dan susu bubuk full cream untuk menambah cita rasa.
Dukungan dari keluarga juga menjadi motivasi Hanang Suri Jabrik, pesulap.
Namun dibayar dengan lebih sedikit.
Nah, itu kan kita bertanya-tanya kok bisa data kita kemudian tersebar ke lembaga finansial yang lain.
Agar masa depan cerah bukan hanya sekedar impian.
Jadi Mbak Putri tadi tuh berarti kalau menyikapi kritiknya itu ya tetap jadi bahan evaluasi aja.
Masa depan gemilang itu akan kita lanjutkan.
Keren juga lu udah ngelatih tahun pertama berarti itu.
Dan selain itu, untuk usaha kuliner kekinian,
Baik sampai akhir hayat nanti.
Satu kasus infeksi pneumonia yang tidak.
Jadi kayak ngedate bareng kayak zaman-zaman dulu pacaran.
Indonesia punya 44 peluang dengan 16 on target.
Yeay. Apa itu kalau boleh dikasih kisi-kisi kita, kasih bocoran.
Biasanya di mana kalau masang jebakan, Pak?
Sambal rampai di kedai ini teksturnya tidak halus seperti sambal pada umumnya.
Selamat malam Bu Nadia, apa kabar? Sehat Bu Nadia?
Terhadap karang itu bisa menjadikan coral bleaching istilahnya.
Kemudian banyak juga yang kemudian tidak membayarkan THR.
Lalu kemudian ketika ada persoalan persoalan pemenuhan hak lain yang harus diperhatikan.
Regulasi yang akan diikuti oleh seluruh sekolah dan seluruh pemangku kepentingan.
Jadi lebih substansial apa yang kita sampaikan gitu.
Or unfamiliar. If you have any questions or
Mungkin ada beberapa perempuan atau beberapa laki-laki yang fine fine aja gitu.
Pakaian yang menjadi simbol banyak hal. Simbol lahirnya gerakan relawan dalam peta politik Indonesia.
Jadi semua pandangan yang dikeluarkan, terus tugas-tugas di DPR bisa kita selesaikan dengan baik tetap.
Mau tanya deh, lu kan salah satu
Yang kedua, masyarakat kehilangan pekerjaan.
Penjualannya pun tak hanya tersebar merata di penjuru tanah air, namun juga hingga negeri jiran Malaysia.
Artinya kalau bicara bebas itu kan bicara eradikasi.
Atau kemudian melanjutkan perjalanan hingga turun ke base camp mungkin?
Biar nantinya ya ekonomi Indonesia 5 tahun ke depan tuh masih ya.
Dan menyebabkan masalah ekologis lebih lanjut.
Nah, tapi kira-kira hari ini udah ada ide belum nih untuk masak buka puasa nanti apa?
Kenaikan harga diperkirakan juga akan terjadi pada komoditas telur, daging sapi, dan ayam.
Jadi dari pihak Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif di bawah bimbingan Bu Laura dan Pak Wisnu.
Dan sudah hadir bareng gue hari ini.
Begini, sebagai contoh saja karena.
Agak sulit juga ya Mbak ya. Kenapa nih Mbak?
Sebelumnya secara terang-terangan, Ketua DPP PDI Perjuangan, Djarot Saiful Hidayat meminta Presiden mengevaluasi kinerja dua menteri dari Partai Nasdem.
Kalau misalnya nanti akan bosan dengan physical.
Frugal living kini menjadi istilah gaya hidup yang kini banyak diperbincangkan.
Kalau kabupaten gue udah kurang.
Are rising, mortgages are rising, bills are rising, but incomes aren't keeping up. It is time for the government to step in and act.
Kalau misalnya dari lu dari kabupaten.
Sate kelatak sendiri adalah sate daging kambing atau domba yang ditusuk menggunakan jeruji sepeda agar daging dapat matang merata sampai ke dalam.
Ketika sulit tidur, mereka biasanya berselancar di dunia maya, menonton, atau membaca.
Pada akhirnya belajar dari mana soal seksual, soal kesehatan, reproduksi wanita dan segala macam?
Juga membawa logistik dan peralatan.
Nah, saya kira dengan konfigurasi politik hasil Pileg 2024, sekali lagi paling tidak ya akan ada sekitar 3 pasang calon gubernur dan wakil gubernur.
Juga jadi kemarin hal fakta yang saya temukan.
Kurma yang manis adalah pengganti gula.
Siapa pun silakan saja, ya termasuk.
Adalah melindungi data-data kita.
Katanya harus tinggal di mes gitu.
Kami tidak sendiri, ada 13 unit mobil pemadam kebakaran dan 52 personil Gulkamart lain.
Mereka mengadakan kegiatan untuk meningkatkan kesadaran masyarakat dan menambah kepercayaan diri para penderita gagap.
Disampaikan oleh teman-teman guru besar.
Batu-batu ini diambil dari kawasan Musdalifah.
Kemudian ada vaksinasi ini juga akan membantu.
Ini ada bawang putih yang sudah dihaluskan.
Mendidih. Kalau mendidih ini belum matang ini, Mas.
Semuanya dikerjakan mandiri oleh ibu ibu tersebut.
Gula pasir dan juga jelly powder.
Tapi kalau kita peringkat ketiga, kita akan bertemu Argentina di grup B.
Masih dong, kita kan belum tua-tua banget. Nyaris kepala tiga, masih nyaris. Nyaris kepala tiga.
Sejauh ini udah gimana perkembangan sawit sendiri tuh?
Lebih halus, biasanya dominan dengan suara seruling.
Pemilik pun tentu harus putar otak agar bisa bertahan dan tetap ramai dikunjungi pelanggan.
Yang paling penting adalah kita bersiap-siap, bukan menyepelekan juga.
Kalau PCR kan cukup mahal ya, lebih baik mendingan seperti yang sekarang nih.
Tadi seperti yang Bapak sampaikan.
Sejarah Pasar Cimol berawal dari para pedagang baju bekas.
Jika biasanya nih gambar bus diambil dari terminal.
Permasalahan sengketa tanah kini masih terus bergulir.
Jadi kalau ngomongin awam itu orang nggak punya referensi untuk.
Kemudian bagaimana kita bisa melakukan absensi secara digital, kemudian bekerja secara digital dan sebagainya.
Kalau kita mau jujur ya, misalnya Pak SBY mengatakan bahwa.
Sebagai pecinta kucing, kucing disabilitas juga layak mendapatkan pertolongan.
Untuk yang sering di dapur pasti tahu.
Jadi supaya apa, menjaga UMKM kita.
Lagi? Lagi Mel. Mel. Mel. Melin, Melin, Melin.
Beach, and some may also use specialized.
Kalau telat sahur sering sih, Kak.
Seperti yang ada di kota Solo, Jawa Tengah.
Nah, kalau packagingnya nanti bagus, pas, dan bisa awet dengan jangka waktu tertentu, pasti bisa jadi oleh-oleh dong.
Karena kalau misalkan konsultasi sama dokter,
Kita udah nggak take dari minggu kemarin berarti ya?
Peringkat ketiga atau meraih medali perunggu.
Jagung juga sisa kemarin itu.
mereka menjadikan perempuan bank milik negara jadi bri bni btn dan mandiri itu empat bank milik negara menjadi penyalur kur mereka melakukan program pendampingan
Terus jenis mobil yang masuk juga.
Dan ini betul Bapak Menteri bahwa kasus ini bukan barang baru atau penyakit baru.
Karena selalu kita diajarkan nih.
Produk-produk apa yang bisa dilakukan untuk namanya tadi bisa menjadi net zero.
Untuk menambahkan cita rasa dan aroma pada setiap masakan.
Untuk yang satu lagi, ibu yang satu lagi kan sebelumnya memang dia tidak menyadari gitu ya.
Dan mulai belanja sekitar pukul 4.30 pagi.
Tahun itu nanti sudah melewati.
Iya, betul sekali. Tapi memang kalau mau memilih kita lebih baik playoff kita.
Jika kemudian pengusaha membayarkan THR terlambat, harus ada konsekuensi yang harus dilakukan juga.
Oh, dari sini isunya ini, isunya ini, dan seterusnya gitu.
Soalnya mereka juga menggunakan alam.
Makin sering iklannya kita akan merasa bahwa oh nyaman juga ya seperti itu.
Maupun dari Badan Siber dan Sandi Negara.
Karena hiu tidak hanya merupakan bagian integral dari ekosistem laut.
Setelah diobrak abrik akibat kelakuan Pak Firly.
Di mana kita mengawali dengan kekalahan 0-2 melawan Qatar.
Sekarang kita pakai ini untuk menyebarkan pekerjaan yang sebenarnya kita lakukan di DPR.
Ada peluang nggak kemudian justru cawapresnya ini?
Lebaran dulu nikmatin, baru deh pusing-pusing ujiannya.
Maupun itu pekerja di sektor-sektor kritikal atau esensial.
Ini Bu, kalau malamnya tuh kacau tuh.
Dan kita harus bangga kita itu orang Indonesia.
Di gang dengan lebar tak lebih dari 2 meter itu.
Dan yang pasti yang di kasus mutilasi yang pertama akan dihilangkan adalah.
Bulir-bulir sorghum yang menyerupai padi dan jagung inilah yang dapat diolah menjadi beragam jenis produk makanan.
1-0 untuk Indonesia. Kalaupun
Ternyata jumlah pegawai seluruhnya.
Bisa dilaksanakan di pemerintah.
Dia bergantung pada pemerintah gitu.
Tapi ada cerita menarik, Cen. Itu berarti lu di rumah yang itu yang di Cikupa itu.
Tapi sekarang udah banyak orang-orang yang sukses dari pangkas rambut tersebut.
Karena kan bahaya juga ya, apalagi di laut lepas China Selatan. lebih
Iya, tapi ya kita nggak tahu sekarang dengan perubahan iklim bisa kapan saja.
Nah, kalau pedoman itu ada dua kemungkinan.
Katanya lu setiap mau keluar rumah harus nunduk gitu.
Rohani adalah sosok penggerak penghijauan di sekitar RT 15.
Yang mengaku senang dapat bertemu dan bersalaman langsung.
Tentunya di dalam penanganan pandemi ini.
Jadi kami ingin memberikan penjelasan sederhana saja bahwasanya itu kan semua kena di saluran pernapasan ya.
Lalu kita masukkan garlic yang sudah dicop.
Sebetulnya sayang Ran ya kalau misalnya nanti yang terpilih November nggak sevisi sama Bang Edi ya. Wah, ya.
Kita nggak pernah kepikiran ada pandemi.
Kita kan menampilkan diri kita supaya bagian dari kelompok tersebut.
Pendakian ke puncak Gunung Batur membutuhkan waktu 2 hingga 2,5 jam saja berjalan kaki.
Tapi tantangan lain adalah memastikan kalau alamnya terjaga.
Kesiapan mereka untuk menghadapi apa pun terkait dengan isu pandemi ini.
Reunian bisa kelihatan sekali, mungkin kalau teman-teman sudah sakit lutut.
Mulai nguasain, mudah-mudahan nanti hasil berikutnya lebih baik lagi.
Dan sulit untuk diiris atau bahkan ditusuk.
Nah, kebetulan di tahun kemarin itu sebagian besarnya lulus.
Kampung Peneleh juga menjadi saksi bisu lahirnya Bapak Bangsa sekaligus proklamator Soekarno.
Juga kalau misalnya aku dapat nominasi di pemeran utama wanita terbaik.
Dari banyak cerita, banyak.
Terutama dengan peningkatan kasus yang disebut dengan mycoplasma ini.
Nuansa mudik bersama keluarga. Terus fasilitasnya sih juga oke, cuma ada sedikit kendala di AC-nya.
Dalam dialog blak-blakan.
Ya ternyata nggak semua kena akhirnya kan.
Dengan kita memelihara terumbu karang itu angkanya saya lupa.
Dengan berbagai kenaikan harga saat ini, QC mengaku cukup kerepotan untuk mengatur keuangan keluarga.
Kenaikan harga bahan pokok sejak awal tahun membuat dirinya harus menambah penghasilan dengan pekerjaan sampingan.
Ini saya kira kan banyak hal dukungan-dukungan yang segera kita bisa bantu.
Tanaman hasil hidroponik yang ditanam di greenhouse.
Perubahan yang sangat signifikan.
Tapi bukan, ini adalah air yang sudah dicampur dengan tepung secukupnya.
Tidak ada penyakit penyerta. Prof, bagaimana dengan informasi yang beredar bahwa ini berkaitan dengan dampak vaksin?
Tubuh yang bugar pun membuat Novita dan Johannes lebih percaya diri dalam menjalani masa tuanya.
Ini Mbak Putri, ini mungkin agak-agak sedikit sensitif.
Bisa dilakukan penanganan secara baik.
Semoga skripsinya lancar, cepat selesai, cepat kembali ke Indonesia.
Yang kedua yaitu kalau waktu efektif untuk tidur kurang dari 80.
Jadi kalau tadi yang saya bilang merkuri yang paling tidak boleh dimasukkan.
Selain karena bentuknya yang besar dan empuk.
Supaya saya dan binturong berusia 3 tahun ini lebih dekat,
Terus pertanyaannya adalah oke, kalau kita sudah buat komitmen sana gimana nih caranya?
Itu akan hilang ya sendiri tentunya otomatis.
Sehingga masyarakat mau beralih atau tertarik untuk membeli kendaraan listrik atau motor listrik gitu, Pak.
Seolah olah mari kita serahkan persoalan bangsa itu ke anak muda presiden ke-8 itu.
Periode pertumbuhan sorghum nyaris sama dengan periode pertumbuhan tanaman padi.
Kita akan masak sesuatu yang nikmat ya, Chef.
Hal ini kita bisa lihat dari yang pertama, tingkat inflasi Indonesia itu yang paling bagus dibandingkan dengan Asia Pasifik.
Para perajin yang berada di Dusun Podek, Desa Rangperang Dejeh pun kini sudah terlihat sibuk mempersiapkan batik yang mereka buat khusus untuk pagelaran tersebut.
Kenapa kita tuh suka bangun, tidak suka memelihara gitu ya. Ya.
Tapi kalau itu misalnya sudah ada jalan tembus tadi.
Akhirnya nanti sampainya ke pihak ketiga yang membeli dari mereka dengan harga sangat murah.
Ataupun mungkin bisa dibantu supaya mereka bisa memformalkan bisnisnya supaya nanti mereka bisa bergerak dengan skala bisnis yang lebih besar lagi gitu.
Setelah cincau bersih dari ampas, proses selanjutnya adalah mendidihkan kembali air cincau dan menambahkan tepung tapioka.
Kalau kecil-kecil kayak gini, dua kayak habis sih.
Penting untuk diingat bahwa serangan ikan hiu relatif jarang terjadi.
Untuk mendapatkan tekstur kerupuk padang yang renyah.
Penasaran kan resep apa yang kira-kira nanti akan dihadirkan oleh Chef Nalendra?
Nah itu tadi perlu ini Bang ya, intervensi yang lain selain sawit ya.
Salah satunya di Pasar Keramat Jati, Jakarta Timur.
Kita akan bahas bersama psikolog anak dan remaja Lembaga Psikologi Terapan Universitas Indonesia, Mbak Vera Itabiliana.
Jadi setelah masa reses ini, masa sidang dimulai nanti di bulan November, kita bisa langsung menyampaikan kepada mitra-mitra kerja kita.
Dengan waktu yang terstruktur di seluruh kawasan.
Untuk orang-orang yang juga latar belakangnya mungkin beragam.
Momentumnya adalah sekarang untuk memastikan segera lolos.
Salah satu pelatih senior, Jack Maulana, menambahkan yang menjadi tantangan berkendara bagi tiap anggota adalah keseimbangan.
Kemudian mereka itu frekuensinya seperti apa.
Mestinya ada lah satu orang yang tukang catetnya gitu.
Alat pelindung diri, tetap jaga jarak aman dari ular jenis kobra ya.
Anak istri bilangnya ya udah Pak, selamat bekerja.
Nah, bagi Anda yang penasaran dengan sensasi pedas sambal.
Karena nanti akan ke anak dan ke keturunan kan.
September lalu, pada hari-hari biasa hotel ini cenderung sepi pengunjung.
Nah, saran saya pertimbangkan tabungan yang rekeningnya dikunci dan kita bisa terus taruh uang di situ secara rutin.
Masih cukup tinggi ya, Bang ya.
Agar objek wisata ini ke depannya menjadi lokasi pusat bagi aktivitas para pecinta paralayang di Sumedang.
Aceh, Sulawesi Tenggara, Maluku, Kalimantan Barat, Bali, Jawa Tengah, DKI Jakarta,
Atau yuk kontrol nafasnya.
Bisa minim sekali karena anak di usia dini, apalagi masih usia 3 tahun ke bawah kan masih usia 1 tahun ya, memorinya belum sepenuhnya terbentuk dengan baik.
Apakah Kemenkes ikut terlibat dalam memeriksa kesehatan dari para
Namun tahun ajaran baru akan dimulai tanpa jumlah pendidik yang cukup.
Jadi pertama memberikan mentoring, yang kedua memberikan market access, market.
Coba dipilah-pilah juga sumbernya gitu.
Dikutip dari Pusat Informasi COVID-19 Kota Bandung,
Merespons ini, Direktur Eksekutif Amnesty International Indonesia Usman Hamid meminta Presiden Joko Widodo.
Ya, itulah tadi sambutan sekaligus arahan dari Ketua Umum PSI yang baru, Kaesang Pangarep.
Umat Hindu di Desa Lingsar melakukan ritual mendak betara.
Pilek yang berkepanjangan bisa menyebabkan sinusitis.
Menjadi daya tarik banyak orang, tidak hanya dari dalam tapi juga wisatawan mancanegara.
Saya mau menarik ke belakang terlebih dahulu karena proses evakuasi hingga ke BKSDA ini sudah dijelaskan bahwa melakukan evakuasi mandiri sesudah sampai di BKSDA kemudian baru dibantu oleh tim.
Regulasi yang ada agar kejadian serupa tidak terulang lagi ke depannya. Karena sekali lagi kalau
Setelah matang dan didiamkan beberapa jam, kecap masuk proses terakhir, yaitu pengemasan.
Dan kita nggak tahu nih mutasinya bakal seperti apa kan.
Sebenarnya dari zaman kita masih muda atau kita masih usia produktif, kita harus terbiasa untuk melatih kekuatan otot.
Ada beberapa.
Tapi kita merasakan bahwa kita.
Bedanya kalau yang bubur Cikini nggak pakai telur, yang bubur telur sama bubur Cikini.
Karena saya ingin mengembangkan.
Tapi dengan alat yang kurang mumpuni juga.
Selain agar memiliki daya simpan lebih lama, Jipang juga akan melempem dan juga keras.
Sebenarnya Transjakarta udah ada Jaklingko juga ya untuk.
Cikini ke Gondangdia.
Jadi kalau kita bicara soal mimpi, yang mimpi dimaksud dengan Pak SBY ini kira-kira angan-angan, cita-cita atau mimpi bunga tidur sih sebenarnya, Kang?
Kita bermitra dengan Bendahara Umum Negara, yaitu Menteri Keuangan.
Ombak bisa mencapai 4 meter.
Masukkan ular ke dalam tempat tertutup.
Apa itu? Ya harus menguatkan 3T.
Ada beragam potensi usaha atau bisnis yang bisa menghasilkan keuntungan atau cuan.
Yang memiliki kedai konvensional dan bergabung di cloud kitchen.
Kalau kita ngerjainnya pakai nunduk-nunduk.
Wah, dia belum bersahabat dengan saya.
Bisnis pembuatan dan penjualan kulit lumpia kini diteruskan kepada anak-anaknya.
Jadi akhirnya si si orang ini tersebut gitu
Berbagai literatur menyebut masjid dibangun pada abad ke-16 Masehi.
Yang paling utama, prinsip keyakinan hakim.
Supaya dia tidak merasakan kaget ataupun sakit.
Sehingga itu kalau bisa ngefek juga ke ekspektasi dan frekuensi dari si berhubungan seksualnya, ya itu juga perlu dibicarakan.
Susu segar. Terus nah ini juga unik nih. Ini jadi adalah cetakan buat pudingnya nanti.
Seperti inilah kira-kira warnanya udah berubah.
Gue harus ngapain setiap hari gitu.
Kalau ini bisa kita jaga, ya, waduh, ekonomi kita naik terus.
Heri biasanya membuat jadwal di akhir pekan.
Sebenarnya untuk mengurangi kemacetan adalah bagaimana orang-orang yang menggunakan kendaraan pribadi.
Jadi WHO belum mengeluarkan ini sebagai suatu kedaruratan ya.
Dengan soto Padang yang kuahnya bening begini.
Yang kedua, melestarikan budaya supaya patrol di Sidoarjo ini tetap ada.
Telat namanya, indikator telat.
silakan melalui jaringan penyelamat dan serta untuk berhenti
Apa namanya, bagaimana sang anak ini didorong terus oleh orang tua gitu kan.
Kayak di wahana roller coaster kan sebetulnya.
Tadi saya sampaikan pengen ketemu Pak asistennya. Kalau ngobrol begini secara fisik, yang ingin ketemu langsung kan.
Dari penyidik KPK itu sendiri.
Bisa dibilang keturunan ya Sibuhuan juga ya. Jadi
The way, lu yang 215 itu dibikin sengaja ya berarti buat lo atau gimana sih?
Ada yang satu memakai potasium, kita bilangnya bius.
Kemudian sementara total personel gabungan yang diterjunkan untuk upaya pemadaman.
Berkurang dibandingkan awal-awal pandemi.
Kendaraan taktik ini memang disiagakan untuk menghalangi jalan.
Padahal mereka luar biasa, pendapatan dari sumber daya alamnya luar biasa besar.
Jangan diganti dengan tepung jenis lain ya.
Sih kayaknya gitu sih.
Karena aktivitas sehari-harinya hanya makan, minum, dan pipis.
Itu sebenarnya unit link saja, unit link.
Januari Februari sekarang yang agak-agak lebih menyeramkan.
Bila lupa yang dialami berulang kali terjadi,
Ya, kalau kami kan memang prosesnya juga sudah cukup panjang.
Tempatnya pas malam-malam, saya dari bawah, arah tanjakan dari bawah, saya ngebut.
Ya buktinya begini biasa aja.
Ini berminyak banget nih. Biasanya sih pas lagi digoreng ngembangnya itu tidak sebekar.
Perubahan musim ini saya pernah kena flu sama pilek.
Bugar dibandingkan dengan teman-teman seusianya.
Angka dari kantor pajak Australia menunjukkan.
Selamat datang di segmen Sehari Menjadi. Selamat datang di Kota Batu.
Bisa saja bukan hanya untuk konsumsi.
Kalau di sini sih mereka latihannya kayak nggak ada yang center-center, PG-PG itu nggak ada.
Karena memakan serangga, cacing, dan tikus.
Lemak yang terkandung dalam minyak sebenarnya bermanfaat bagi tubuh.
Yakni tanpa operasi dan dengan operasi, tergantung kasusnya.
Kulit lumpia tidak boleh berlubang, tidak boleh gosong.
Kalau tidur tuh setiap hari jam 2, jam 3.
Hasil akhirnya tidak sesuai dengan ekspektasi.
Jadi ada yang udah bisa mengontrol diri dia.
Yang langsung melalui sambungan telepon.
Tidak perlu menggunakan strategi konfrontatif.
Semoga target pemerintah tidak hanya memperbanyak penjualan dari kendaraan berbasis listrik.
Meluruskan itu adalah hakim.
Atau menjadi tonggak sejarah penting bagi kemanusiaan.
Yang bisa sampai menghabiskan 7 kg telur dalam sehari.
Petani nggak boleh dilupakan.
Sering itu lupaan banget.
Terakhir, barulah hidangan tersebut dinikmati bersama-sama dalam suasana hangat dan penuh keceriaan.
Terus terbangnya biasanya kita kalau di tempat lain bisa lihat kebun-kebun.
Pengalaman ini dan tersampaikan ke anak didik Ibu.
Selain karena habitatnya yang dekat dengan permukiman penduduk, ada sumber pakan.
Tapi kan kakak lu juga si Pascal tinggi juga kan ya Nat ya?
Atau sebagai sebuah perjalanan yang kita bisa terus improve nanti.
Nah, kita tunggu saja Bapak hasil.

Yang lebih berpotensi terpapar PMK.
Itu hampir semua warga datang ke sana dan kelihatan membludak ya di sana.
Kabid Humas Polda Metro Jaya mengatakan disediakan 500 unit bus ke sejumlah wilayah di Jawa Barat, Jawa Tengah, hingga Jawa Timur dengan kapasitas 20.000 penumpang.
Yang tidak ya tidak apa-apa, dengan kita kasih aja masukan, manfaatnya, kita ajak terus dan kita rangkul terus.
Selain itu, beras yang digunakan juga harus beras dengan jenis tertentu.
Sehingga itu yang dilakukan oleh Pemkab Sitaro bersama unsur TNI Polri.
Karena kita akan suir-suir ininya.
Membayarkan THR kepada pekerja secara penuh dan juga tepat waktu setelah sempat terhambat selama 2 tahun ke belakang.
Baik, kalau melihat pertarungan Pilgub DKI ini sebenarnya kalau kita lihat dari pemilih ya.
Ngebela salah satu tim di IBL.
Dan pastinya di kalangan pengusaha ketika ada yang naik kelas, nggak ini ya, nggak takut saingan ya.
Kita sudah melihat waktu tahun lalu kita buat juga di Indonesia misalnya contoh.
Misalnya kita kebiasaan kita nonton TV nih sambil tidur.
Juga mau di rumah sendiri atau sama orang tua.
Kenapa? Ini bukan untuk tujuan satu periode.
Daftar jenis yang dilindungi.
Bisa bertanya. Kalau sakit, waduh.
Kedua rusun tersebut dibangun atas kerjasama antara Kementerian Sosial dengan Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat yang diresmikan pada 2023 lalu.
Sangat terbantu dengan apa yang dilakukan teman-teman.
Lampu yang PLN yang mati gitu.
Wilayah tersebut berhasil meraih predikat Kampung Ramah Iklim di tahun 2020.
Biarin dia konsolidasi dulu selama bulan Oktober, November ini.
Akibat kekhawatiran masyarakat untuk konsumsi daging merah.
Setelah mempelajari berbagai hal mengenai pertolongan pada masyarakat.
Gue tuh selalu jadi orang yang punya prinsip.
Kami berjalan santai sekitar hampir 1 jam, di mana posisi kami itu sudah di bawah pintu angin.
Peningkatan penjualnya dari kita berbicara dari bulan November sampai Desember ini.
Agar dalam setiap menghadapi kenaikan harga, tidak merasa panik.
Mereka memanjatkan doa agar perang topat berjalan tanpa kendala.
Saya harus memperhatikan untuk bisa bikinnya.
Memang secara teknikal trennya masih jelek harga sahamnya.
Mengingat pandemi COVID-19 masih berlangsung sampai saat ini dengan jumlah kasus yang cukup banyak.
Mulai dari cedera di hipotalamus atau bagian otak yang mengatur tidur.
Yang juga masih membayangi.
Walaupun memang sanksinya itu adalah di.
Tujuan negara kita sesuai dengan undang-undang mencapai masyarakat adil makmur, aman.
Bahkan ada dilaporkan. Nah, termasuk
Kalau dia sebagai politik mimpi, menurut saya ini Pak SBY sudah berhasil menarik perhatian publik.
Sehingga jumlah atau volume kendaraan yang melintas di Jalan Raya Lenteng Agung ini.
Untuk relawan Pak Jokowi pasti ingatkan dengan pakaian saya ini.
Gitu. Ini kan jadi challenging gitu.
Tugas khusus di sini adalah merawat bayi-bayi anakan burung.
dan untuk terjun ke politik
Selama aku kemarin kampanye gitu misalnya.
Butuh energi yang berkali-kali lipat.
Ke Departemen Kesehatan Anak.
Menu favorit di tempat ini memang apalagi kalau bukan sate klatak dan juga tongseng original.
Terutama yang terdampak selain Kabupaten Sitaro.
Mengharapkan dari bantuan aparatur negara.
Mengatakan masih banyak yang harus dilakukan. Many teachers are saying enough is enough. I can no longer work.
Yang memang diminta untuk putar balik meski mereka telah membawa surat izin tugas.
Biar bisa mandiri, biar tidak bergantung pada pasokan dari luar negeri.
COVID. Nah, ini yang
Yang terkenal dengan kreasi kuliner daging legendaris.
Merupakan salah satu upaya menambah daya tahan tubuh bagi warga RW 05 Sunter Muara. Hal tersebut.
Tepung tapioca mudah menggumpal jika dicampur langsung dengan air panas.
Kalau kita cukup jadi pemandu, akan diposisikan di mana saja seperti itu.
Pastikan telinga gajah tidak dalam keadaan terbuka.
Yang baru-baru ini kami bawa ke rumah sakit.
Menurut saya terburuk yang pernah saya rasakan.
Belum diketahui penyebab pasti Sleeping Beauty Syndrome ini.
Asa untuk membangun klinik hewan subsidi.
Sebagai sumber protein, susu kerap digunakan sebagai pelengkap asupan nutrisi bagi anak.
Kawasan ini menjadi tujuan wisata di tengah kota selain pasar kerajinan rakyat atau pasar rakyat tematik Ubud yang juga terletak tak jauh dari Puri Ubud.
Mengenali kekuatan serta kapabilitas tubuh penting untuk dilakukan sebelum mulai berolahraga.
Agar bisa menjadi tercetusnya penyakit itu.
Apa namanya, awal Januari lah ini.
Respon yang paling tepat tuh seperti apa sih?
Mix dengan beberapa blue chip yang lainnya.
Tapi yang harusnya sih sebenarnya punya.
Baik, terima kasih atas waktunya. Terima kasih sekali telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected pada hari ini.
Ngasih 600-an orang di ring pertama.
Ini kan adu ketangkasan ini ada aksi kekerasan gitu loh maksudnya.
Paling tidak 7 September sampai dengan 13 September 2000.
Terima kasih banyak nih insight-insightnya.
Karena ini kan dibayar sendiri-sendiri oleh siswa rata-rata ya.
Pendidik-pendidik yang berkecimpung di bidang seksualitas.
Atas laporannya dan juga.
Dan oleh karena itu kita bilang loh, kalau caranya mereka bisa petak umpet gini kan nggak betul, nggak fair ya. Dibikinlah minimum. Makanya.
Kemudian selain itu ada juga sumber mata air di Gunung Wantangan.
Ketiga, langsung dimulai. 1, 2, 3.
Ada iga bakar atau masak rica-rica kambing.
Pemprov Jawa Timur telah menyiapkan 262 posko di sejumlah wilayah.
Bukan morning tips namanya kalau kita tidak masak makanan yang lezat.
Waktu yang diperbolehkan untuk mengganti puasa adalah selain Hari Raya Idul Fitri dan Idul Adha.
Jadi dari sekarang latihlah kekuatan otot Anda. 2 kali seminggu aja cukup sebenarnya.
Jadi aku senengnya tuh nggak bisa dijelaskan gitu.
Yang itu tadi saya bilang, capernya saya serahkan aja ke dia nanti.
Dalam menjaga keseimbangan ekologi sistem kelautan.
Bupati Bantul Abdul Halim Muslim mengatakan.
Sistem yang sudah untuk pengaduan yang itu jalan aja.
Dan di sana juga kita bekerja langsung dengan ibu-ibu untuk membantu mengembangkan industri rumah tangga.
Jadi bisa membuat industrinya tetap berkembang.
Pasar dua lantai ini menawarkan beragam.
Kampus, ini seperti apa?
Aduh, saya boleh mengusulkan Mbak Sarah nggak?
Berapa kali panen biasanya satu ini?
Seperti Australia, Jordan, dan juga Korea Selatan.
Jadi kelelahan itu bisa ditimbulkan karena
Itu secara offline. Secara online kita juga banyak dibobol gini kan, sistem keamanan kita masih belum baik.
Kita sesuai perintah dari masyarakat aja.
Nah, kemudian di dalam wacana pertemuan yang suka dan yang tidak suka itu kemudian memunculkan perbincangan.
Untuk kita bisa menjadi kaya, makmur, dan sejahtera.
Berarti aku kurang ya, atau gitu-gitu loh.
Berdesain futuristik dan modern.
Selamat sore waktu Dubai, Mas.
Tapi memang harus ada apa kapasitasnya, nggak setiap hari ngomongin seks gitu.
Justru aku kadang dapat knowledge yang baru gitu.
Di rumah ya, apa-apa, "Bi, minum, Bi, makan," saya akan duduk.
Meski berasal dari benua berbeda, ketenaran kura-kura raksasa ini sudah sampai ke tanah air.
Masyarakat di Malang dan Lumajang yang menggunakan akses jalur juga.
Tetapi harus infrastrukturnya, jalannya, dan seterusnya.
Nah, kalau dulu di tahun 2020 investasinya tuh mereka ke Amerika, Inggris, dan juga China.
Oh, yang santai. Iya, yang santai. Kenapa, Bang? Kalau terlalu cepat atau terlalu keras dorongnya nanti bisa hancur yang bagian padat ini.
Ragam kuliner kali ini kita akan menyantap.
Sementara Irak kalah 0-2 di laga pertama melawan Thailand.
Bisa 40.000 satu bak.
Untuk apa? Untuk mengalihkan isu-isu domestik, untuk mengalihkan masalah-masalah internalnya mereka.
Kalau misalkan memang kamu ngerasa udah, kamunya udah siap nih.
Terus bawaannya pertama kali mau langsung ngesidang kan.
Kemudian disusul dengan tulisan kedua.
Hanya 4 sampai 5 persenan saja.
Bu, sebenarnya kalau Ibu jualan bubur Madura ini sudah dari berapa lama sih, Bu?
Menyentil dari apa yang disampaikan sama Ines tadi.
Yang diakibatkan limbah industri fashion.
Jadi serangan melawan Israel itu bisa disamakan dengan serangan untuk membela Palestina.
Padahal di ruas tol Cikampek ini sedikitnya ada 3 rest area tipe A seperti ini yang bisa Anda singgahi.
Kita membuat berbagai tempat isolasi.
Sudah mulai surut tapi warga belum bisa beraktivitas secara normal.
Walaupun juga begitu, ada juga yang studi tour juga sambil rekreasi.
Kenapa beberapa produsen cincau menggunakan kaleng daur ulang untuk wadahnya.
Itu mungkin subsidinya dicabut atau harga motor BBM ini pajaknya dinaikkan.
Mengeluarkan surat tugas itu kan bukan sembarangan ya.
Tidak boleh meninggalkan satu orang pun behind. Apa artinya?
Wisma Mercy milik Dr. Jose Rizal Mercy itu berada pas banget di belakang Rumah Sakit Indonesia.
Orang tua yang terus.
Sama suara itu karena menurut saya itu bukan suara petir karena suaranya sangat mendenging di telinga.
Toilet yang disediakan adalah toilet duduk, shower.
Ini data-datanya dulu. Kemudian pengangguran terbuka.
Lama sekali, ada jeda waktu.
Gimana sih trauma yang mereka lalui dan gimana sih proses mereka melewati semuanya.
Apa sih Mbak yang belum dicapai? Ini kan udah hampir kurang lebih 3 tahun gitu kan.
Dibandingkan biasanya. Untuk membuat keju mozzarella, pertama-tama susu akan dipanaskan.
To only swim at patrolled beaches and to stay between.
Kalau zaman saya kecil dulu, Mbak.
Pada saat dibutuhkan ya dia harus kerja keras.
Jadi tadi relevan dengan pertanyaan yang sampaikan sama Iksan tadi.
Nah, itu ada di dalam.
Komunikasi, finansial, pastinya soal seks.
Produsen tepung tapioka Soekardi menyebut salah satu penghasil singkong yang baik.
Tahap terakhir membuka loyang pada kue brownies.
Nah, itu udah ke bisnisnya.
Pemikiran Megawati yang berjudul Kenegarawanan Hakim Mahkamah Konstitusi ini menambah daftar amicus curiae.
Karena kan pemerang kan nggak ada rasa, cuman asin sedikit.
Ini pisaunya juga harus tajam nih, kalau nggak ntar jeruknya nyangkut.
Dalam 2 tahun terakhir, ia sudah menyekolahkan 4 ekor burung.
Suasana di pos penyekatan Lenteng Agung diwarnai dengan perdebatan antara petugas pos penyekatan.
Lahan yang mereka kelola menjadi bertambah.
Artinya pendampingan atau proses seperti apa yang sebaiknya dilakukan bagi baik itu kedua anak yang tertukar ini.
Sampai ada yang membuat desain seperti itu.
Dari jadwal yang sudah disiagakan oleh petugas.
Jadi kalau testingnya saat ini rendah,
Ditranslate semua kan ke Inggris.
Ya, dia sempat dideketin beberapa pemuka-pemuka agama lain gitu.
Oleh karena itu, masih berhak untuk pembaharuan hingga tahun 2050.
Tokoh bangsa dan seterusnya.
Oke, baik. Bagaimana dengan distribusi bantuan begitu?
Iklim panas ke dingin dan seterusnya ini.
Nama Bajang Ratu punya arti tersendiri.
Dan terakhir, hentikan penggunaan skincare jika timbul gejala.
Roni Satria, Septiadi Pradana, Jakarta.
Nadia mengatakan Kaesang adalah sosok pria yang serius untuk meminang sang adik.
Olahraga menjadi salah satu gaya hidup sehat yang seharusnya rutin dilakukan.
Mengganggu juga kesehatan maupun pernapasan juga.
Dalam proses panen yang kedua, biji sorghum akan tumbuh lebih banyak hingga mencapai 30.
Para orang tua mengaku anak-anaknya sulit untuk melakukan tes PCR.
Memang kalau menurut saya ini target yang tidak realistis.
Produksi susu segar di Indonesia pun cenderung stagnan dari tahun ke tahun.
Telah bergabung bersama kami malam hari ini di CNN Indonesia Prime News.
Tapi memang ada beberapa perusahaan juga yang menentukan THR ini diberikan let's say di hari raya Idul Fitri saja.
Posisi Indonesia mengalahkan rata-rata perekonomian Brazil, Inggris, dan Prancis yang mencapai 3,7 triliunan dolar.
Dan kemudian berani menjatuhkan sanksi berat kepada Pak Firly.
Temuan sumur yang terbuat dari tanah liat dengan diameter 83 cm dan kedalaman 1 meter.
Kita nggak lupa follow akun medsos kita. Jangan lupa. Iya.
Jadi santap selagi hangat ya.
Ada puskesmas yang bisa mampu melakukan medical check up untuk petugas pemilihan umum ini gitu.
Nah, ini menarik kenapa desa wisata?
Antara jabatan LHKPN dengan proses transaksi.
There is intergenerational unfairness in the sense of
Pada jenis bus yang sedang digemari komunitas.
Hingga mengantarkan anak maupun keponakan ke sekolah.
Terima kasih Mas Buset dan juga Mas Revolusi Riza.
Ya udah, jadi ada kontaminasi bakteri sehingga kejunya nggak jadi.
Untuk menyantapnya pun ada cara khusus.
Jadi kupas kulit singkong ya.
Dijadikan background ya dalam mereka.
Suatu infeksi yang ditularkan melalui udara.
Berusia 75 tahun, Eyang Rin memiliki dua anak yang sudah berkeluarga dan memberinya dua cucu.
Nah, Reza, pengendara motor baik mobil yang diminta untuk putar balik terpaksa melewati jalan tikus, yakni di Cijantung atau Ciganjur lalu tembus ke Ragunan untuk ke kantor masing-masing.
Akhirnya menang 200 masuk list, akhirnya menang berapa lah ya waktu itu ya.
Dan ternyata begitu kita post di Instagram, viral.
Jadi ada fenomena yang berbeda banjir-banjir daerah lain.
Jangan memberi harapan yang tidak realistis.
Dan 1.426 kasus meninggal dunia.
Ghea Klarissa, Didin Iswandani, Surabaya, Jawa Timur.
Jadi pelajaran dalam 2 tahun terakhir soal pandemi.
Saya menemui Ida Syahida, istri kepala desa di Ponggo, Kecamatan Tambak,
Terus kita bikin dia relax.
Kalau mereka besar akan banyak ikannya.
Saya salah satu orang yang paling kritis menilai produk unit link di Indonesia karena produk ini apa istilahnya terlalu advance.
Apalagi bisa dibilang juga Komisi 11 adalah komisi tempatnya senior bernaung gitu.
Cadangan minyaknya, gasnya tidak sepotensial lokasi-lokasi baru, Pak.
Dengan kegiatan ini, masyarakat bisa lebih mencintai lingkungan.
Berisiko juga untuk Indonesia dan Australia.
Tinggal dan beraktivitas dengan teman sebaya membuat mereka tetap sehat.
Terutama dalam mengolah lahan dan mengelola dapur Mak Demplon.
Yang harus diingat adalah ada tujuan jangka pendek dan jangka panjang yang harus seimbang dijalankan.
If you're swimming or snorkeling, try to stay vertical in the water.
Movies, and art. This cultural fascination has contributed.
Hiburan-hiburannya juga jadinya di rumah ya, kita nonton aja di rumah.
Terus kemudian impor susu gitu kan, sayur mayur juga makin hari makin banyak nih impornya gitu kan, sayur buah.
Meskipun kalau kita lihat di beberapa negara.
Banyak sekali aspirasi yang bilang kita sangat butuh dibantu.

Tapi jangan dari fundamentalnya dirubah.
Oleh karena itu dua hal tersebut itu yang dipastikan.
China juga masih sibuk dengan urusannya sendiri.
Tapi kalau kita lihat sendiri untuk cakupan vaksinasi ini sendiri.
Gratis kalau nggak salah vaksin HPV itu.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Tapi ilmunya dia kemudian terapkan.
Dan sampai akhirnya beliau jatuh sakit, itu dia masih sangat peduli gitu dengan konstituennya.
Sekarang jarang yang datang ketika airnya mulai terkena dampak dari banjir bandang.
Itu dari bagian daging yang mungkin di situ kan alot.
Infeksi saluran pernapasan akut.
Mereka tinggal satu rumah ya kalau nggak salah gitu ya.
Ya, sebenarnya kalau tadi seperti kata Pak Ketua BPKM, Pak Bahlil,
Dan inilah yang menjadikannya sangat istimewa.
Oh gitu, kayak UPH gitu gak sih?
Saya rasa cukup segitu aja, saya sudah capek.
Seperti gangguan kecemasan karena dibully, depresi, atau bisa juga karena tidak bisa mengontrol emosi ketika terlalu senang.
Pelan-pelan ya, ini agak panas nih.
Baik itu fasilitas pelayanan kesehatan maupun juga sistem kesehatan dan juga dari sisi kekebalan.
Sebaiknya berkonsultasi dengan dokter.
Rotan yang telah direbus selama sehari semalam.

Ya, ini kan modus perdagangan orang yang sebenarnya pola-pola lama ya.
Tapi itu adalah challenge, itu tuh adalah tantangan.
Jadi tingkat penularannya tidak secepat yang COVID yang dulu pernah kita alami.
Untuk mengantisipasi situasi darurat yang memerlukan respon darurat.
Saya pertama kali yang menentang.
Jadi memang kalau sebelum itu kue tiaw sudah eksis.
Buat saya mudik tahun ini tuh sangat terkesan karena 4 tahun saya nggak pulang kampung dan.
Teknologi membuat kita nggak usah ngapa-ngapain.
Tidak untuk hal-hal yang konsumtif gitu.
Biasanya menggunakan gerinda berukuran kecil yang diaplikasikan secara perlahan. Kayak blender ya?
Karena tidak selamanya bisa seperti itu.
Oke ya, jadi sudah keluar surat edaran dari Kementerian Tenaga Kerja, Menteri Tenaga Kerja Ida Fauzia kepada Gubernur seluruh Indonesia.
Dan tidak mengecewakan orang-orang yang mempunyai harapan dan ekspektasi yang besar ini.
Jangan terlalu banyak karena ntar jadi malah agak pahit ya.
Itu sudah worth it dalam perhitungan politik mereka.
Menurut pemerintah Provinsi DKI Jakarta, warga yang tinggal di kolong jembatan merupakan warga pendatang.
Benar-benar. Cepet ya, bisa cepet lah ya. 4 tahun, 3 tahun lah.
Kita juga harus bersiap-siap begitu ya. Tapi ketika memang perekonomian berjalan sebagaimana tidak semestinya.
Tempat-tempat pariwisata lain selain Bali.
Peresean merupakan permainan tradisional yang dilakukan oleh laki-laki di Pulau Lombok.
Semoga apa yang kita lakukan mendapat ridho dan restu dari Allah.
Rizka Rizlia, Sidki Irfan,
Atau misalnya untuk upper body kita mulai dengan beban yang sangat ringan dulu gitu.
Kami memiliki beberapa tips untuk dapat membantu Anda menjadi tenang.
Wah, melihat bapak melempar sepertinya mudah ya.
Bukan tidak bisa berkoordinasi dengan DPR.
Yang paling besar mayoritasnya adalah Kristen Ortodoks gitu.
Pertanyaan penting selanjutnya adalah.
Dengan lebih dari 16.000 personel TNI, Polri, dan elemen masyarakat.
Nah, itu berarti lu dari.
Jangan banyak-banyak lah.
Para pedagang seragam sekolah di kawasan Pasar Kosambi sudah ada sejak 1970-an.
Merebaknya wabah PMK membuat penjualan daging segar.
Betul, benar, benar. Aduh, tegang ya. Wah, kalau TBL, TBL, TBL itu apa ya?
Ada rekening tabungan yang uangnya dikunci, ada yang enggak.
Ini luar biasa tenangnya dibanding tadi.
Robot-robot tersebut dirancang untuk konservasi.
Tunanetra supaya mendapatkan lapangan kerja yang layak. Baik.
Seperti Murhakim nih, sederet prestasi diraihnya sejak ia mulai menjadi pepadu di usia 12 tahun.
Baru kita senang kita lihat itu.
Di waktu-waktu tertentukah serangan itu terjadi?
Bagaimana pemerintah kita itu selalu gagap melihat kejadian-kejadian pembocoran seperti ini ya.
Kalau Mbak Putri sendiri main nggak kripto?
Calon petugas ini baik secara mental maupun fisik.
Biasanya jika jam-jam longgar misalnya jam 11 seperti itu.
Biji sorghum yang sudah bersih kemudian direbus selama 2 jam hingga sorghum menjadi matang.
Rancangan begitu, mulai dari ke mana tujuannya, kendaraan yang mau dipakai seperti apa, kerjasama.
Ada di TikTok juga, ada di LinkedIn.
Things you can see around here. My
Kan langsung aja di apa namanya di.
Jangan sampai ngeliat orang, sorry, ngeliat asing segala macam pada udah gak pede.
Segera cari kain berukuran besar yang bisa menutupi titik munculnya api.
Berikan tongkat estafetnya kepada.
Nah, di situ bisa kita obrolin aja gitu.
Tapi tempat tinggalnya Yuda rata-rata dari kolong jembatan seperti itu.
Jadi rumah Blindy ini seperti sebuah oase ataupun secercah kebahagiaan bagi kucing-kucing disabilitas.
Udah ada beberapa potensi kerjasama.
Saya kira hal-hal seperti ini bukan hal baru.
Jadi ini ikhtiar kita salah satunya adalah menjadi salah satu supplementary aksi untuk bisa membantu masyarakat yang belum tersentuh oleh program pemerintah.
Bahkan kemarin itu beberapa kali kami dapat himbauan peringatan di handphone kami dari kepolisian setempat.
Mengenai pencalonan pendaftaran RT.
Karena mereka juga ngeliat gue umurnya gitu.
Di sini nggak bisa nyari takjil.
Ya, jadi biasanya memang di hari-hari tertentu saja, misalnya seperti Haul Sunan Bungkul yang dilakukan pada sekitar bulan Juni.
Udah menjadi apa, udah menggurita di mana-mana.
Baik, terima kasih Benget Hasiholan Maremare telah
Agar indahnya alam bawah laut.
Nah, sehingga ini membuat kemungkinan itu nanti impor.
Ia tega menghabisi nyawa mantan kekasihnya.
Dan lagi kita kan nggak bisa milih ya orang tua kita siapa, terlahir dari mana.
Ini adalah tampang ya, kita lihat ada Abraham Samad di sini, Bambang Wijoyanto dan juga Firly Bahuri, Lili Pintauli dan juga
Gimana PAD ini bisa melesat gitu loh dalam.
Telah menemukan sebagian besar lulusan membawa utang hingga usia 30-an.
Dia akan dididihkan dulu, baru setelah itu naik tapioka.
Insomnia disebabkan karena kecemasan atau kekhawatiran yang berlebihan, kebiasaan tidur yang buruk, dan gangguan irama sirkadian atau irama tidur.
Nah, ini semuanya berhak untuk mendapatkan tunjangan hari raya alias THR.
Penyimpanan dalam suhu rendah akan menghambat pertumbuhan bakteri.
Salah satunya adalah grup Kalijogo yang berasal dari Surabaya.
Ciri-ciri janggelan yang sudah bisa dipanen adalah.
Daerah tersebut juga disebut sebagai segitiga terumbu karang atau Coral Triangle.
Kali ini singa betina bernama Melin dan anaknya Gia yang akan saya beri pakan.
Gitu. Hampir semua makanan Indonesia kayak aku kangen.
Mulai syukuran di tanah kelahiran sampai pernikahan.
Saya mengikuti petugas Resor Konservasi Wilayah 11 Pulau Bawean untuk memasang kamera jebak.
Kesabaran juga menjadi salah satu syarat wajib yang mesti dimiliki saat menghadapi pelanggan, terutama anak-anak.
Saat ini begitu mudah menemukan aneka olahan yang menggunakan keju mozzarella sebagai pelengkap.
Yanuar Aditya, Sumedang, Jawa Barat.
Tetap harus kita pertahankan.
Yang kedua, menghilangkan bulu-bulu halus yang mungkin masih tersisa pada kulit sapi.
Kayaknya enggak deh. Cuma stock shot gambar doang.
Dan Kementerian Sosial terus memperbaiki data ini ya.
Dan itu juga tentunya meningkatkan kepercayaan diri kita untuk melewati berbagai medan ekstrim di Indonesia pastinya.
Kawasan yang kini terasa sejuk dan ditanami beragam tumbuhan tersebut.
Ketika ada sebuah perusahaan.
Kemudian menikah dengan orang Indonesia.
Dan kebetulan waktu itu juga mereka ternyata mau gugat gitu.
Jadi memang penyakit yang akut, penyakit yang amat serius, yang memerlukan pertolongan segera.
Selain itu, tantangan perubahan iklim juga akan mempengaruhi kesuburan dan ketersediaan pakan mereka di hutan.
Oke, Anda berada di Wisma dan saya ingin konfirmasi.
Berlari, bersepeda, atau olahraga dengan mengandalkan beban tubuh.
Mas Ardi juga pernah menonton tentang Jeffrey Dahmer ketika.
Untuk anak-anak kita harus segera dilakukan.
Masih kayak baru masuk gitu kan, terus langsung kayak.
Biar pukulan kita tetap keras gitu kan.
Bahwa berdasarkan ketentuan tersebut di atas, KPU Inkasu.
Di mana pemerintah daerah.
Kemudian yang kedua, saya melihat pengawasan di KPK.
Di Indonesia itu ada sedikit salah paham.
Kemudian dampaknya juga banyak mobil yang
Tajam nih, ada bagian tajam. Di bagian bawah sini nih. Ah, lumayan dikit.
Sebelum diolah menjadi keju, susu sapi akan dianalisis terlebih dahulu.
Lihat aja Bapak, Bapak baik kan?
Membakar drum yang digunakan untuk mengukus mie.
Sepeda motor itu di tempat bensin.
Anda tertarik mencoba aneka kudapan dari sorghum?
Gratis ke warga sekitar RW 05 yang saat itu bergejala COVID. Pemberian minuman tersebut.
Serta biaya operasional sudah ditanggung oleh franchiser Cloud Kitchen.
5 menit, tapi ternyata proses pembuatannya panjang banget. Pengen
Atau physical contact-nya juga bukan sesuatu yang passionate lagi gitu.
Tidak ramah untuk penciptaan lapangan pekerjaan.
Kalian setuju nggak? Aku ke Lulut dulu.
Usai simulasi, peralatan pembuatan batako disumbangkan ke masyarakat agar bisa langsung digunakan berproduksi.
Gitu. Jadi penting banget berdiskusi soal kayak preference seksual, terus kayak mungkin seminggu berapa kalinya, atau mungkin sesimpel kayak mau punya anak atau tidak punya anak gitu.
Hal ini agar larangan di tempat-tempat yang disucikan tidak lagi dilanggar oleh turis-turis yang tidak bertanggung jawab.
Itu kan pelan-pelan airnya.
Kita ada di tempat baru asik nih di Purwakarta.
Pertama-tama kita panaskan roti yang berukuran jumbo dan beri sedikit margarin atau mentega untuk menambah cita rasa.
Jadi kalau misalnya pelaku ini.
Padahal waktu itu yang namanya kita tuh ngitung bed berapa dibutuhkan.
Sebenarnya tuh aku pengennya masuk kedokteran.
Misalnya undang-undang berapa yang kita tetapkan, isi undang-undangnya seperti apa.
Selain tugas pokok memberi pakan, memandikan, dan membersihkan kandang.
Pengamat fashion Khairia Sari mengatakan secara tata busana, baju koko memiliki tampilan lebih maskulin dan dapat dimodifikasi dengan berbagai bahan.
Kalau sekarang sih masih posisi center lah.
Hasil parutan kemudian diayak sambil disiram dengan air mengalir.
Melukis dan itu kan cara beliau menurut saya menarik perhatian itu ke dalam dirinya.
Nah, itu gimana nasib emiten batubara, sektor batubara?
Oke, jangan lupa juga untuk saksiin episode Money Honey berikutnya.
Para umat Hindu akan melangsungkan silaturahmi.
Sehingga petugas langsung melakukan rekayasa satu arah ke atas.
Setelah itu dicuci sekali, dicuci lagi dua kali.
Endang bergabung dengan 9 ibu-ibu lain di dapur Mak Demplon. Dari usaha tersebut,
Gimana sih persiapannya di Bali itu?
Terus kita juga melihat banyak program yang sangat positif juga dari pemerintah supaya.
Kejang atau epilepsi, kemudian penyakit-penyakit otak seperti autoimun, ya.
Yang membeli hasil panen tersebut. Assalamualaikum. Salam. Sembari berjualan, Rohani dan rekannya juga.
Si Dilan temen lu itu berarti dia itu dari agensinya si Ko Edwin juga?
Ini ada makan plastik ini.
Bukan dari PAN, bukan dari PKB maupun Golkar.
Terutama kampusnya juga tuh.
Kita juga pasti akan mempermudah akses untuk masyarakat mencapai kita, walaupun mereka mungkin tidak pernah bertemu dengan kita melalui media sosial ini.
Dengan adanya saling keterkaitan.
Dari diskusi yang terjadi dengan Pak Jokowi?
Ada pembelian. Berapa Ibu kalau dibanding 2 hari biasanya? Peningkatannya?
Jadi dalam satu malam misalnya dia suka bangun-bangun, jadi akhirnya nggak efektif.
Itu siapa yang mimpin ya kompetisi.
Naik dari tadinya kita pengen 1,76% defisitnya.
Asalnya Jakarta, Mampang Pela.
Jadi dulu di sini, Bu, tempat kejadiannya?
Kecuali kalau produksi beras itu bisa swasembada.
Diperlukan keahlian dan proses latihan yang lama.
Misalnya jalan tol berapa kilometer.
Ya, keahlian merayu juga dibutuhkan agar dagangan cepat habis.
jika anda perlu bergerak lakukan dengan perlahan dan dengan tenang
Untuk melihat sekilas keberadaan stasiun yang pada tahun 1976 ini tak dioperasikan lagi.
Mengenai hitung-hitungan, memang tidak ada nama lain dari PKB.
Karena ini kan bukan hal yang murah.
Pada saat malam pertama atau hari-hari pertama itu.
Yang penting adalah asah kemampuan beradaptasi serta berinovasi.
Proses penirisan ini berlangsung cukup lama hingga beberapa jam.
Bisa entry lagi dengan posisi harga yang pastinya lebih baik karena udah ada diskon atau koreksi di market.
Berkualitas bersama, bukan soal gue udah sama dia terus-terusan.
Sementara pada hari Sabtu dan Minggu bisa mencapai 500 orang.
Sejumlah atlet paralayang dari berbagai daerah unjuk kebolehan di kawasan Waduk Jatigede di Blok Pangupukan, Desa Paku Alam, dan Desa Karangpakuan, Kecamatan Darmaraja, Sumedang, Jawa Barat pada Minggu.
Ada banyak video polisi-polisi bawa.
Jadi mungkin 20-30% untuk investasi jangka panjang pada saham second liner.
Padahal kebutuhan susu nasional di tahun yang sama adalah 4,3 juta ton.
Oleh karena itu maka ini menjadi penting untuk didampingi.
Sehingga Satgas Covid pun.
Tanaman hidroponik yang telah dikemas. Dengan harga jual Rp5.000, Rohani mengaku selalu saja ada.
Ketika terjadi lonjakan besar-besaran dalam kasus COVID pertama kali, kemudian yang paling besar itu waktu kasus varian Delta.
Nanti saat penggemar melakukan pencocokan pepadu yang akan bermain.
Kesiapan kita sebagai wanita untuk berhubungan intim.
Dengan adanya penutupan hampir seluruh akses masuk membuat menurunnya penghuni dan penggunaan fasilitas lainnya, baik hotel maupun apartemen.
Yaitu Sumur East Pondok Aren di Bekasi dan Sumur East Akasia Cinta di Indramayu.
Jadi pemerintah juga harus pintar untuk misalnya untuk meningkatkan vaksinasi seperti ini.
Ada yang membawanya pulang ke rumah untuk digantung di rumah supaya mendapatkan rezeki yang melimpah.
Tapi memang sempat terjadi tren kenaikan angka pneumonia.
Manajemen itu berbicara tentang pada akhirnya khusus babi ini aja.
Nah, tapi beberapa tahun itu nggak ada realisasinya.
Itu kita April lagi susah susahnya tuh.
RW 05 Sunter Muara. Terus ya ada lah. Kalau hidroponik kan dia lebih bersih. Begitu rasanya ya kayaknya sih lebih.
Terus pinjaman online, belum ada juga undang-undang yang mengatur tentang fintech.
Kontribusi pendapatan pada negara bisa lebih besar.
Dikontak sama si Ko Edwin itu sebenarnya lu udah kenal dulu atau gimana sih?
Dan keduanya bisa membangun keluarga yang sakinah, mawadah, warohmah.
Mungkin ada pesan-pesan nih buat anak muda.
Karena salah satu kriteria aku untuk memilih pasangan adalah harus yang open mind. Open minded. Ah.
Bajunya udah ganti beberapa size gitu, dari S udah sampai ke XL misalnya.
Jika kemudian koalisi tidak memilih Gus Imin, rencana PKB seperti apa?
Karena memang hal tersebut dinilai mampu dapat menurunkan atau menekan penyebaran kasus COVID-19 itu sendiri.
Di sesi pertama tuh.
Termasuk pengamanan data yang terenkripsi itu.
Jadi sama sampai dia keluar.
Enggak. Nah, di masa pandemi.
Makanan yang diolah dari dapur produksi akan diambil.
Dapat dari mana duitnya gitu kan.
Mereka akan berkunjung ke kiai dengan apa yang mereka korbankan.
Karena ya kendala akses.
Kita tidak perlu mencari pinjaman ke mana mana.
Juga harus mempertimbangkan kemampuan komunikasi yang dapat terhalang oleh umur, tingkat kesadaran, dan juga pengertian.
Penggemar bus sendiri saat ini terus bertambah.
Gimana cara mereka melewati semuanya.
Tapi kalau ngelihat sosial media sekarang ya, akses mudah banget didapatkan.
Dan juga Yusak Farhan, Direktur Eksekutif Citra Institute.
Salam sepak bola, Bung Akmal. Sebelum kita bahas soal kans Garuda Muda menuju Olimpiade.
Sarah Ariyanti, CNN Indonesia, Jakarta.
Nah, ini kita akan susun dulu.
Setiap negara punya tradisinya sendiri dalam mengenakan gamis.
Tapi karena dia dikasih bumbu sedikit ketumbar.
Ya, biar mereka tahu bahwa apa yang mereka tuh maksudnya pejabat ya.
Sejak awal kan memang sudah ada aturan perlindungan privasi.
Relatif terjangkau mulai dari Rp4.000 hingga Rp30.000.
Kalau untuk di wanita itu tenang gitu loh maksudnya.
Buat saham-saham yang valuasinya masih murah.
Karena sambil mau ujian juga gitu.
Setelah satu tahun tertukar, ada dua orang anak tertukar kembali bersama orang tua kandungnya.
Untuk itu kami tetap siap siaga, waspada, 1 kali 24 jam tetap menjaga wilayah Jakarta Selatan.
Jadi terus nanti anggarannya kan tidak hanya untuk bangun gedung, Mbak.
Di situ juga merupakan salah satu pilar di dalam hubungan kasih cinta yang berkualitas kalau misalnya kita ngomongin soal pernikahan ya gitu.
Lalu bagaimana kesaksiannya tentang erupsi Gunung Merapi?
Klik Kata Data Podcast gue Ardi Rosyadi.
Sama jika nanti Prabowo dan juga Gibran itu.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
Karena Pak Jokowi kan orangnya kayaknya kerja kerja kerja terus gitu.
Iritasi kulit, peradangan, hingga penyakit kronis.
Dan pengendara, baik pengendara mobil maupun pengendara motor.
Terutama pada waktu setelah ada ritual sungai.
Ya sudah jengah dengan kondisi selama satu tahun.
Kang Acep, Iwan Saidi, terima kasih malam hari ini sudah berbincang di CNN Indonesia.
Tapi ketika dia salah satu syarat perjalanan.
Kalau enggak mereka ya long distance lah gitu kan.
Ditambah lagi memang kita tahu bahwa masyarakat kita himbau ya untuk lebih waspada bukan hanya terhadap gejala COVID tapi juga gejala pneumonia.
Aduh, ini udah bener nggak gitu.
Dari pengalaman di beberapa negara.
Mbah Marsio sama sekali tak memungut biaya bagi keluarga ODGJ yang ditampung di tempatnya.
Tak perlu berkecil hati. Di Stasiun Museum Ambarawa yang dulunya bernama Stasiun Willem 1 ini,
Kemudian kalau lihat data lagi jumlah kerbau itu di Padang Lawas itu nomor 5.
Karena pakai jagung ya dia agak sedikit butuh effort buat makan gitu, Bu.
Kontribusi positif untuk produksi migas nasional.
Dia bisa langsung dehidrasi ya.
Untuk dapat memberikan kepada badannya tidak terlalu kelelahan.
Maka serai tersebut bisa dipindahkan untuk ditanam.
Iya, betul. Ini kan menggantikan kalau di luar negeri itu kan pakai helikopter untuk nyemprot tanam benih.
Yang juga tidak memiliki potensi bahaya yang lain.
Patrol beaches may also sound shark alarms. You should
Ini yang bikin lidah nggak bisa diem.
Masih menjadi pilihan utama banyak orang saat mengalami terkilir hingga patah tulang.
Ada pesan nggak sih Pak dari istri atau anak?
Ya, memang pada setiap kejadian di mana ada ditemukan.
Tapi tahun 2022 ini sudah ada surat edaran bahwa THR harus dikeluarkan penuh dan juga tidak dicicil.
Kalau ada kejuaraan, nanti kan kepalanya kita hitung 10 kalau kena.
Endemik, ya, infeksi saluran nafas.
Burung murai ini harus belajar minimal satu semester atau 6 bulan.
Kalau kita bisa sampaikan lebih elektronik ya.
kita berpolitik dengan santui dan santun
Karena tantangan untuk perusahaan besar berbeda dibanding perusahaan yang menengah, misalnya pendapatan atau perusahaan yang kecil.
Sehingga dari perkantoran diambil langkah untuk mengimbau untuk para karyawannya supaya mencegah adanya kerumunan.
Saya garis bawahi teknis pendaftaran.
Inilah permintaan maaf dari AM kepada Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka.
Itu semakin besar setelah nanti 4 tahun atau 5 tahun itu.
Nah, dan dia akan terus bermetamorfosis ya.
Pertama kalinya loh ini dalam sejarah demokrasi.
Karena kalau tidak gerenjel.
Menaikkan indeks prestasi pembangunan manusia tadi ya. Pembangunan manusia. Iya.
Tapi di sisi lain kebijakan yang berbeda atau pandangan yang berbeda diberikan ketika negara lain melakukan hal yang relatif mirip.
Indonesia memasuki era baru menghadapi pandemi dengan membolehkan membuka masker di ruang terbuka.
Kalau kita sih sekarang pengennya bekerja dulu.
melatih masa otot penting dilakukan secara terus menerus agar membuat hidup di masa tua lebih sehat
kabar yang pertama disebut tuh satu ratus dua puluh sembilan kan
Jangan sampai kita udah punya ekspektasi yang
Masker double, dalam arti double itu bukan langsung dipakai.
Diajak ke Bagas Godang gitu kan.
Sehingga salah satunya adalah mereka kurang mendapatkan edukasi.
Kadar air dalam kerupuk akan menyusut.
Untuk makan bubur Cikini bersama keluarganya.
3 hari 2 malam gitu. Jadi tidak hanya seperti itu. Selama ini ada transparansi itu tidak?
Biasanya mereka tadarus dulu sebelum mulai berdoa.
Nah, ketika suara petir itu mulai, adik saya ini langsung memberikan responnya dengan mengatakan kepada saya,
Psikolog Cassandra Putranto, virtual meeting justru merupakan salah satu momen terbaik untuk menaklukkan rasa malu dan tertutup Anda.
Tadinya, cuman apa dengar-dengar kasus COVID di Indonesia makin parah kan.
Bagian untuk dijual dan dibagikan. Saat menjual ataupun membagikan hasil panen, Rohani biasanya ditemani.
ini mah tipikal yang kalau makan nggak terlalu banyak pun udah kenyang ini yakin saya
Nama nasi minyak ternyata pemberian pembeli.
Setelah itu, nasi yang dibungkus daun pisang ini dipanggang untuk menambah aroma pada makanan.
Sebenarnya di dalam skenario itu justru tidak ditemukan.
Popularitasnya masih cukup rendah ini untuk bisa dikatrol ya.
Pak, kalau tadi Bapak katakan menggunakan strategi baru, Pak.
Gantinya nanti kalau sudah ada resminya baru saya bicara, ya.
Itu juga dalam pemantauan daripada dinas sosial.
Dan kita kembali lagi ke bagian yang panas-panas.
Brownies batik dengan kombinasi beragam warna ini adalah buatan dua bersaudara, Kiki Hapsari dan Ning Hapsari, warga Desa Gergunung, Kecamatan Klaten Utara, Klaten, Jawa Tengah.
Ada hak dan kewajiban sebagai seorang warga negara.
Meskipun PKS belum menyebut nama, tapi kalau santer terdengar bahwa Anies mungkin bisa digadang-gadang menjadi cagupnya dari PKS.
Aplaus pun terdengar menggaung ditujukan untuk kerja keras para guru TK ini.
Soalnya kemarin gue sempet chatan sama Edwin, katanya lu mau sempet udah mau balik Indo ya katanya ya?
Berarti ada rencana ya terus ya.
Kemudian orang pembeli motor itu juga sebenarnya kadang-kadang mereka mau ganti motor.
Mengambil yang memang itu.
Jadi jika kemudian ada pekerja buruh yang tidak menerima THR pada hari raya keagamaan yang dia anut.
Bukan mengganti kereta yang harus dipensiunkan.
Apakah tim BB sendiri juga sempat mengalami ada turunnya hujan abu, vulkanik dan lain sebagainya selain hujan batu tadi, BB, selama perjalanan hingga ke
Bisa Anda ceritakan sedikit bagaimana kondisi di sana, fasilitas, infrastrukturnya?
Berarti lu sekarang udah di Taiwan.
Biasanya hanya punya uang proteksi.
Novi baru saja melahirkan seekor bayi tapir betina pada Agustus 2022 lalu.
Dan fraksi PSI akan ada di Senayan 2024.
Ada 10 ekor tapir di kebun binatang Bandung.
Agar gajah tidak obesitas.
Kemudian pasar second hand-nya ini juga yang terutama tadi saya sebutkan masih tinggi peminatnya gitu.
Ya, jadi kalau kita lihat di global, terutama di Amerika dan Eropa, khususnya Inggris, memang saat ini terjadi resesi, terutama di Amerika.
Mulai dari rest area kilometer 19 di Bekasi, lalu di kilometer 40 dan juga di kilometer 57 ini.
Jadi melalui media sosial ini sudah banyak juga senior-senior.
Kemudian ada juga alat pukulnya dari rotan ini.
Meskipun PKS berpotensi memenangkan pileg dengan perolehan kurang lebih sekitar 17 kursi.
Rumah Sakit Indonesia ini terletak di Gaza Utara, di bagian utara.
Ya, Mas Ferdi, Mbak Dia.
Apa dapat banyak ini sih pengalaman sih dari dia sih. Kan.
Gimana sih apa namanya di luar sana untuk kegiatan apa musik patrol ini kayak gimana kayak gitu.
Menunya lengkap dan ya ada kenangan lah di sini.
Dan menunjukkan rasa hormat terhadap predator utama laut ini.
Awalnya berasnya itu dipanaskan.
Snout itu moncongnya itu panjang atau pendek, relatifnya lebih panjang atau relatifnya lebih pendek. Itu yang terus terang aja.
Asal dalam kondisi tubuh yang fit dan sehat.
Vaksinasi COVID-nya juga penting karena
Kayak kalau setiap sore tuh.
Tak hanya di Blitar, cara unik membangunkan warga sahur juga dilakukan oleh sejumlah anak dan remaja di Kampung Bulu.
Kita yang anak-anak muda seolah-olah kembali ke masa lalu.
Melainkan karena memang angkanya dirasa sudah melandai di Indonesia.
Aku terinspirasi dari teman-teman aku yang kebanyakan sudah menikah.
Sebagaimana kami pahami saat ini ya.
Curug Citaman mungkin masih awam di telinga masyarakat.
Atau enggak? Di media center?
Selamat pagi, Edo. Saat ini mungkin pertanyaannya bagaimana pengamanan yang dilakukan untuk mengamankan Hari Raya Nyepi di sana.
Cuma itu lucu banget tuh karena.
Untuk menciptakan dialog yang terdengar alami.
Sudah berbicara dengan kami di CNN Indonesia Connected.
Tapi bukan berarti tidak bisa kita pilih.
Nah, itu sebenarnya salah satu tantangan di tulisan ini ya.
Apalagi saya berdiri di dekat Rumah Sakit Duren Sawit. Dari sekitar 30 menit saya berada di sekitar Rumah Sakit Duren Sawit ini.
Targetnya Ya, mudah-mudahan sih ini tinggal sedikit lagi. Desember ini.
Rasanya juga sangat-sangat istimewa.
Nah, di kronologi polisi itu kan tidak ada tuh.
Durasi maksimalnya adalah 30 menit saja jika mengacu kepada aturan yang diterapkan oleh Jasa Marga sejak beberapa tahun lalu.
Ada simulasi yang dilakuin sama Paspampres.
Jadi di kawasan-kawasan tertentu di daerah Jakarta Selatan itu memang harganya sudah di kisaran 40 sampai 50 M.
Jadi ada lontong, ada mie, toge, terus.
Dinamika dinamika koalisi di pemerintahan Pak Jokowi.
Awal mula saya masuk di DPL itu tahun di
Apa inspirasi mungkin dari kedua sosok gubernur ini gitu ya.
Jadi dibutuhkan memang ilmu yang lebih advance lah untuk bisa menawarkan produk ini. Dan juga pasarnya sebenarnya adalah berbeda dibandingkan masyarakat umum.
Berkat mengikuti berbagai pelatihan dari kecamatan.
Dan bagus juga untuk kesehatan, apalagi sebagai perempuan ya gitu.
Karena akhir tahun 2022 kemarin.
Nah, kalau perhitungannya itu kan berapa ya, Pak Tony?
Kalau dari dunia usaha emang bukan masalah pro ke mana sih, cuman ya mungkin iklimnya akan lebih baik.
Jadi warna makanan luntur dan harganya pasti akan turun.
Jadi untuk memproyeksi bisnisnya juga lebih.
Terbuka dengan hal yang intim dan juga seksual lah.
Jadi 6% tuh angka yang masih realistis begitu ya.
Kayak misalkan kita taruh meja, coba pas udah mau pakai lagi lupa mau naruh mana.
Di episode Dapur Kata Data kali ini.
Jump. You can program the arms to pick up utensils and tools. Pada konferensi pengembangan game.
Maka yang titik pertama harus segera geser.
nggak paham apa sih yang sebenarnya dilewatin para penyintas ini.
Dari sikap si pasangan ini.
Dan bisa dipakai sebagai bahan tinjauan para terapis di sini.
Jadi sebenarnya Reza, penyekatan di beberapa titik sebenarnya tidak atau belum terlalu efektif.
Terhadap pihak tertentu. Apakah
Tapi perjalanan saya belum berakhir, pemirsa.
Dijadiin satu sama adonan utama.
Di sini memang tidak boleh ada kegiatan apa pun selain penelitian.
Langsung aja, udah ada hari ini narasumber saya, ada Ines Kristanti, ada psikolog klinis.
Dan di sini di angkringan ini walaupun konsepnya itu adalah gerobakan kaki lima khas Yogyakarta,

Masjid Kayu Jawo tidak dibangun di tempat saat ini.

Jadi nggak perlu pendidikan tinggi pun.
Ini Australians yang lain.
Milenial tuh dibilangnya generasi rebahan, generasi TikTok atau Netflix gitu.
Terus mahasiswanya juga magang, kemudian bisa dikonversi sejumlah SKS, itu kan sangat menarik ya.
Namun adenovirus yang dipakai adalah adenovirus yang sudah tidak bisa bereplikasi, tidak bisa menginfeksi orang lain.
Ini sekarang kan umur menikah itu.
Selain itu, juga waktu efektif tidur yang kurang dari 85% dalam satu malam dan durasi tidur dalam sehari yang kurang dari 6 jam.
Ya, jadi secara kesamaan kita adalah.
Benar-benar di cross check itu informasi begitu kan.
Oh ya, jadi kejadian menarik adalah menambah satu lokasi.
Bagi seseorang yang pemalu serta demam panggung ketika harus berbicara di depan banyak orang,
Irin, pasti Anda tadi sudah sempat tour ya.
Pada saat terakhir kita membuka loyang dan membalik kue yang sudah jadi.
Yang memiliki jumlah penduduk hingga 1 miliar lebih.
Akhirnya dapat satu, lumayan.
Yang ada di Padang Halus ada 17. 17.
Syaratnya itu memiliki pekerjaan.
Tidak hanya menggema di kota-kota.
Ketua Bawaslu Jawa Timur, Warid, mengatakan potensi kerawanan ini bisa dalam bentuk kecurangan, sengaja ataupun tidak disengaja.
Penilaian kerawanan ini didasarkan pada sejumlah aspek keamanan yang dilakukan kepolisian.
Tapi di rusun ini pemerintah melalui Kementerian Sosial dan PUPR, ide banget kalau kata anak muda ya bilangnya.
Menurut situs LHKPN KPK, harta kekayaan Suryo pada tahun 2017 ini tercatat mencapai 6,13 miliar.
Ada batasan-batasan baru yang diterapkan di kantor mereka.
Baik, kemudian dari pos Paninjauan kalian dievakuasi.
Lalu ada juga namanya kategori food security.
Madura. Ini proses bikin bubur Madura. Ternyata gampang ya, Bu ya. Ini doang kan?
Bahwa tindakan para teradu menindaklanjuti putusan Mahkamah Konstitusi nomor 90.
Salah satunya adalah kalau bantuan sosial ya tentu Kemensos dengan program atensi dan beberapa program bantuannya.
Alhamdulillah sekarang sudah banyak inovasi yang dilakukan. Jadi untuk
Nah, ini nggak jarang permasalahan rumah tangga muncul akibat seks, bahkan berujung perceraian.
Sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected siang hari ini. Bapak, selamat siang, sehat selalu.
Ia diberi makan dua kali sehari agar tumbuh optimal.
Saat ini saya sedang berada di sebuah rusun.
Daun janggelan di tempat ini biasa dipanen 4 bulan setelah masa tanam.
Satu kotak cincau berukuran 20-25 kg rata-rata dijual mulai dari Rp60.000.
Informasi yang disebarkan juga simpang siur.
Atau jadi bupati sini?
Dari semua laga yang sudah dimainkan di Piala Asia.
Betul-betul harus bisa menggali apa latar belakang pelaku melakukan.
Sudah pernah ke Indonesia semuanya.
Sekitar Kemang, sekitar Krukut, itu.
Yang ngerayain ulang tahun siapa, terus mulai banyak yang punya anak kan.
Kita akan coba dengarkan cuplikan audio Yusuf Mansur marah-marah.
Aparatur negara itu ikut.
Acara Bapak Presiden ya, saya masih mantau dan hari-hari itu sudah dijalankan oleh dua deputi.
HECS adalah jumlah kontribusi untuk belajar di universitas.
Itu sebenarnya tidak ada perbedaan signifikan ya.
Dia ke mana arah tulangnya.
Satu yayasan nama Citra Kasih tahu gak?
Itu maksudnya banyak Gue ngeliat game lu pas di Porprov tuh 1-2 kali.
Dan mungkin yang paling efektif juga kita bisa buat semacam penangkaran di penyangganya.
Jika ragu-ragu atau lupa, maka penggantinya dilebihkan agar tidak kurang.
Bawa hand sanitizer ke mana-mana.
Jadi itu mungkin sesuatu yang bisa dilakukan.
Ngamuk-ngamuk meminta uang 1 triliun rupiah untuk menggadaikan Paytren.
Pembelinya bukan hanya para penjual lumpia.
Bahwa wah, jangan-jangan seperti
Selamat malam Bapak-Bapak, salam sehat semuanya.
Harapannya, Bus Pink dapat membuat penumpang wanita merasa lebih nyaman dan aman.
Kemarin tuh ada beberapa puluh orang yang datang ke rumahnya di Cipondoh, Tangerang.
Tapi sudah seizin Mendagri.

Yaitu wajib menyertakan bukti vaksinasi minimal dosis pertama.
Kegiatan melestarikan lingkungan Pulau Tidung yang dilakukan oleh Jordi Lahmudin.
Sekarang kan semua sedang turun ya menginvestigasi.
Pemerintah telah perketat proses distribusi hewan ternak.
Di mana dalam acara tersebut cukup banyak umat Hindu yang hadir di sini untuk merasa.
Sepertinya memang kita ketahui lokasi tersebut merupakan lokasi lama.
Itu kita clearkan bahwa itu bukan gaji seorang anggota DPR.
Pindah ke negeri waktu awal awal gimana tuh?
Kan takutnya amit-amit setelah menikah terjadi sesuatu yang nggak inginkan kan.
Dari tingkat sekolah dasar, menengah, dan atas.
Maka keuntungannya atau kelemahannya juga adalah.
Diberitakan cnnindonesia.com.
Jadi Anda melihat ini hanya sebuah wujud komunikasi politik yang dibangun oleh Partai Demokrat.
Program unggulan di sini itu kita membuat kayak seperti dapur demplon.
Kan kalau makan sayur itu lebih banyak energi yang akan dihasilkan dalam sehari-hari.
alhamdulillah puji tuhan kita sampai sekarang kalau cek lab itu semuanya tidak ada bintang gitu ya
Ngapain dibiarkan Pak Firly berkeliaran di luar gitu kan?
Aduh, kalau misalnya kayaknya kalau terlalu ke utara kayaknya akan dingin banget gitu kan.
Capaian testingnya itu selalu di bawah.
Permukaannya halus tanpa lubang atau gelembung.
Nota kesepakatan ini merupakan langkah awal yang bertujuan untuk mengembalikan fungsi keempat candi.
Mulai dari sempat PLH lurah juga, terus kecamatan, di wali kota, di provinsi.
Pak, penasaran nih Pak, selama jadi Kasetpres nih Pak, apa sih Pak yang pengalaman paling menarik ngikutin presiden Pak?
Sementara pada tahun ini PBB memprediksi dunia akan dihuni 8 miliar penduduk.
Kebiasaan makan bubur ayam itu ada dua.
Enggak lagi justru malam pertama tuh banyak yang awkward.
Daya tarik wisatawan untuk Taman Ringin sebenarnya keindahan alam yang ada di sini. Iya.
Dan juga beberapa elemen masyarakat yang lain.
Jadi budgeting itu kan sebenarnya awalnya kita harus tahu dulu nih kita kebutuhannya berapa banyak sih.
Hanya untuk satu macam sajian saja.
Karena dia ditarik dari belakang dan dari depan.
Masih ada di dalam perdebatan politik itu.
Jadi regulator di dalam tubuh manusia letaknya di hipotalamus di bagian otak manusia.
Raut haru dan bahagia terluapkan saat berjumpa dengan keluarga yang telah lama ia rindukan.
Janganlah kita merasa inferior.
Itu kayak di sana kayak keluar sekolah swasta atau negeri?
Itu kan udah sesuai dengan peraturan dari toll road-nya, dari jalan tol.
Kita membutuhkan kereta yang bukan baru.
Jadi banyak tidak mengeksplor produk-produk yang cenderung lebih tinggi resikonya.
Berdasarkan analisis, pertimbangan, bagaimana supaya memang Golkar punya kontribusi yang terbaik buat DKI Jakarta.
Kita bisa taruh uang di situ secara rutin sehingga dalam jangka panjang kita akan dapat hasil yang lebih baik di masa akan datang.
Maksudnya beberapa minggu lah sebelum mereka mau bicara gitu.
Tapi kemarin, baru kemarin saya dengar dari tim saya yang di sini.
Kalau kita yang masyarakat Sasak, ini adalah simbol kesatrianya orang Lombok.
Tugas pertamanya adalah mencari dua laki-laki yang akan bertarung.
Kayu hijau, tali hijau kayaknya.
Dan tidak meninggalkan pasangannya, tapi jadi saling menguatkan.
Ya, terutama di bagian pasar Trans.
Oma Opa Six Pack adalah panggilan bagi mereka.
Tidak hanya masyarakat, tapi juga aktivitas, tidak hanya masyarakat yang bekerja atau para karyawan yang hendak bekerja ke kantor mereka.
Kemudian yang kedua respon, respon cepat dan termasuk juga program jangka panjang gitu ya.
Orang dekatnya itu bilang oke, nanti dijadwalkan gitu.
Misalnya pernah melihat orang dibunuh dan sebagainya.
Terus kebetulan di bisnisnya adalah kami.
Atau ya emang ini masuk masih keluarga SARS gitu.
Banyak yang bilang ada yang Rp500, ada yang Rp450. Jadi ya.
Mana ya yang paling baik dikonsumsi?
Tetap eksis di sana, tetap.
Saat ini dari 80 ODGJ yang ada, 30 orang di antaranya telah sembuh.
Berarti dari pendataan itu bisa langsung melihat warga kondisi seperti apa.

Sementara kalau yang sudah di kantor, artinya mereka dulu pernah diharuskan untuk punya keterampilan tersebut.
Sis Isyana dan teman-teman DPP semuanya.
Sayangnya, jumlah ketupat yang dilempar tak sebanding dengan banyaknya warga.
Air panas, garam, dan pewarna. Dan.
Kan Bapak Presiden juga memilih.
Bubur Madura ternyata cukup digemari oleh masyarakat loh.
Dalam psikoanalisis, mimpi itu sifatnya disorder gitu.
PMPM itu Pak Arif sendirian.
Perjalanan mangkir Gubernur Papua Lukas NMB selama ini terhenti.
Kalau melihat tren sekarang dalam seminggu terakhir itu kan kasus yang terjangkit COVID itu sudah.
Seperti saya sampaikan di atas tadi, saya seorang yang optimis, tapi ya nggak usah muluk-muluk.
Kalau perawatan binturong, kalau yang mau dijinakin ya, ya halus tiap hari dipegang.
Terus sekarang pangkas rambut itu bukan pekerjaan yang istilahnya kalau dulu dilihatnya sepele gitu.
Kita-kita yang mau ambil produk.
Iya, khusus PKS ya. Saya kira kelebihan PKS adalah punya mesin politik yang sangat terorganize dengan baik.
Tentu kita akan jadi bisa menambah ya.
Ketinggian nanti tangkapan kameranya enggak.
Dan salah satu hal yang menurut saya membuat beliau panjang umurnya.
Soalnya memang waktu itu lagi hot dan kebetulan kita ngegarapnya udah dari beberapa pekan sebelumnya.
Adalah warnanya sudah agak kehitaman.
Anjing kalau lupa kepentok kebayang gua.
Misal saya baru bertaubat, saya baru sadar ternyata 5 tahun yang lalu saya punya hutang puasa,
Yang kedua adalah tentunya dalam hal protokol kesehatan.
Hingga 22 November terdata baru 44,90% warga Jawa Timur.
Drone yang diberi nama Sekar Agri ini merupakan produksi Frogs Indonesia yang berpusat di Yogyakarta.
Ya, para pedagang bumbu giling biasanya menambahkan sedikit garam sebagai pengawet alami.
Itu dibantah sedemikian rupa oleh pemerintah.
Supaya relationship ini makin kuat gitu sih menurut aku.
Firly Bahuri, ini Ketua KPK nonaktif langsung menuju mobil.
Ribu. Luar biasa sekali.
Rohani berperan dalam mewujudkan lahan sekitar menjadi lahan produktif.
Ada hal yang menandai secara khusus bagaimana bentuk pangkas rambut atau barbershop asli Garut atau Asgar.
Kemudian ada proses berikutnya mereka kita diseleksi, di interview oleh panel.
Nah, kalau dia bisa sama-sama enak kita lihat, itulah kita adu dia itu kan.
Banyak yang bahkan tidak membaca terms and condition dari produk keuangan yang mereka
Canda kayak tinggi-tinggi aja gitu.
Bahasa ini kan sudah arkaik juga ya.
Ada kesulitan sendiri nggak sih, Mbak Put?
Karena menurut kita yang muda-muda nih knowledge sharing atau berbagi pengalaman dan ilmu seperti itu menjadi sangat penting. Oke. 2024.
Penerima insentif motor listrik menjadi masyarakat umum dari sebelumnya kelompok masyarakat.
Yang ada. Kalaupun apakah dia
Juga tetap harus siap jika terjadi sewaktu-waktu terjadi gelombang lagi COVID-19.
Tapi kan sempat ada beredar digadang-gadang Pak Mardhani Alisera, kader Anda sendiri begitu ya.
Atau kurma yang dilarutkan dalam air.
Statistik menunjukkan ternyata indeks pembangunan manusia Kabupaten Padang Lawas itu nomor 28.
Dan kamu ini juga bersaing dengan nama-nama senior seperti Mbak Wulan Guritno.
Wanita kelahiran tahun 1975 itu.
Sekian informasi dalam Flash Week Podcast.
Siangnya itu kita ada ujian gitu. Ah.
Bahwa pemateri terkait dengan aset-aset milik Pak Firly Bahuri.
Atau mempunyai teman dan saudara.
Hadi, salah satu desainer dan perajin batik mengatakan, selain mengangkat kearifan lokal Madura dan Indonesia secara umum,
Hingga Ken berhasil mencuri ilmu dari melihat YouTuber.
Terkait dengan hasil pemilu 14 Februari tahun 2024 yang lalu.
Tidak ada data pasti kapan Masjid Kayu Jawo dibangun.
Mindset investasi seperti di negara maju?
Dibandingkan Desember 2022 sebesar 5,61%.
Karena itulah, banyak sekali situs bersejarah yang terdapat di kabupaten di Jawa Timur tersebut.
Nah, saya pernah kalkulasi produksi.
Dibentuk dan diberikan ke semua organisasi di Australia.
Langsung ke lapas atau bagaimana, tapi masih ke rumah ini ya.
Seperti halnya kemarin ada polisi kira apa namanya tidak berat ya.
Nah, jumlah orang yang
Kiat-kiat untuk menyiasati investasi dan bagaimana caranya kita menghindari investasi yang ilegal.
Oh, kan sekarang lagi mulai nih, Pak.
Dan penting sekali nih kalau buat saya mikirnya.
Ada MCK juga ya, kalau kita nggak ke MCK paling pakai air sumur, air bor, air tanah.
Rasa bangga karena dilibatkan dalam prosesi ngunduh mantu anak presiden.
Namun yang paling populer adalah varietas singkong manggu atau kuning.
Kubis pun digoreng karena permintaan pembeli.
Kalau yang merusak tanaman itu kalau bolehlah kita basmi saja semua macam itu. Kasih hapus semua lah.
Kilo ikan yang Nana tangkap hanya bisa terjual seharga Rp200.000.
Maka merekalah yang diprioritaskan untuk tinggal di rusun seperti ini.
Walau sekilas ini mirip dengan biji salak, tapi ada bedanya.
Nah, subvarian EG2 dan EG5 itu sudah kita deteksi.
Hal itu juga membuat ongkos membeli bahan bakar bertambah.
Ahli gizi juga menambahkan tubuh akan beradaptasi dengan kebiasaan baru selama 3 hingga 5 hari.
Dan jangan lupa bahwa kecuali berkaitan dengan kecelakaan,
Ketika dia lagi sendiri misalnya nih, kan pasti kan ada cowok kan pasti bisa melampiaskannya itu kan.
Penonton paling banyak itu selalu terjadi di pertandingan-pertandingan Indonesia.
CNN Indonesia Newscast segera kembali sesaat lagi.
Sebenarnya gue kan kelas 7 itu kan di ada namanya SMA Citra Berkat kan ya, swasta juga kan ya.
Pertama nih apa sih namanya ASEAN Business.
Bagaimana kemudian kita menjawab tudingan ini? Seberapa benar tudingan tersebut, Bu Nadia?
Terima kasih atas analisisnya, Kang Acep. Sehat selalu.
Kenapa harus sekering ini nih?
Terima kasih atas waktu Anda. Kang, kalau misal melihat perkembangannya sampai 3 hari atau 4 hari setelah pertama kali tweet Pak SBY itu.
Blueprint penanganan banjir itu kan sudah ada sejak dari Belanda.
Pendistribusian dan juga perlindungan bagi anak-anak.
Dari hakim konstitusi itu adalah.
Bahwa jika kita menerima THR satu bulan gaji.
Karena kita CNN Indonesia pasti kredibel.
Untuk memudahkan pengunjung agar tidak perlu membuka aplikasi di HP.
Di PKS sejak bulan September 2023 yang lalu.
Tawarannya berarti gimana tuh, Nard?
Jika ketiga hal itu terjadi 3 kali seminggu, barulah seseorang
Anak cucu kita mau ngeliat Nemo, ya udah tinggal sejarah, tinggal cerita.
Insomnia yang berkepanjangan akan membuat seseorang cenderung mengantuk saat beraktivitas pada pagi hari.
Nah, selain ASEAN Business Award tuh ada juga namanya.
Kalau satu ronde, kalau dia sudah tidak mampu, dia menyerah, termasuk dia kalah.
Jadi sebenarnya kalau sudah pemerintah sudah tepat ketika dia menerapkan.
Nah, ini harus betul-betul diperhatikan.
Bodi Caniago, arsitektur Bodi Caniago itu lebih cenderung mempergunakan, mengakomodir arsitektur rumah gonjong.
Seperti Arawinda Kirana dan juga Hana Prinantina.
Kesadaran terhadap keamanan digital kita itu memang.
Oke, ini sekarang udah bebersih, waktunya kita akan mencicipi kerupuk Padang.
Itu bertahun-tahun, makanya 10 tahun.
Boleh ditanya kepada beliau, kepada jubir saya.
Biasanya dari brand tertentu ya yang datang ke
Di sini ada alat untuk memilah sampah.
Perjalanan 1 km kami tempuh menggunakan Land Rover hingga tiba di bibir hutan Taman Nasional Gunung Halimun Salak.
Tapi juga bisa menjadi kemarin sudah diresmikan oleh Pak Presiden tuh ya.
Jajaran KPK menangkap Lukas ketika ia tengah berada di salah satu rumah makan di Abepura, Papua.
Persentase ini menurun dibandingkan periode kedua sebelumnya, yakni kategori sangat rawan dengan skor sebelumnya 81,14%.
Kita bisa lihat taman yang sudah diatur.
Jadi sebesar-besarnya dana yang dikasih, insya Allah sampainya akan ke masyarakat gitu dalam bentuk bantuan yang mereka memang butuhkan.
Tombaknya di keluarga itu adalah suami yang bekerja mencari nafkah, lalu tiba-tiba mendengar.
Setelah mengantre dan mendapat nomor, beberapa lauk yang sudah saya ambil akan digoreng.
Pada hari ini 27 Desember 2023, Dewas KPK telah
Tujuan politik kita itu kan baik.
Sampai 8% kalau dia bisa.
Mungkin kita tuh nganggapnya, oh ya gue kan udah setiap hari ketemu dia anyway gitu.
Wisatawan juga sebaiknya menggunakan jasa pemandu lokal yang banyak ditawarkan melalui paket-paket pendakian ke Gunung Batur.
Tentang keuangan kami yang tadinya kami ngumpulin pelan-pelan.
Dan menurut mereka beliau dikontak juga susah gitu.
Tetap mempertahankan bentuk asli rumah adat suku Sasak.
Kalau ngomongin wilayah Kota Batu dan sekitarnya itu nggak melulu soal apel, apel, tapi ada juga susu.
Yang beranggotakan para penderita dari beberapa kalangan dari seluruh Indonesia.
Di hari tuanya, Eyang Rin tetap ingin dekat dengan alam.
Juleha pun tetap rutin memesannya ke Bu Rohani untuk dikonsumsi sehari-hari. Pas kebenaran.
Belum dapet kamar tuh.
Tapi kalau Jakarta juga jumlah kendaraan yang lalu lalang itu juga menjadi salah satu variable.
Yang tertarik dengan apa yang terjadi ketika manusia berinteraksi dengan lingkungan.
Dipersoalkan secara hukum dan sudah banyak sekali.
Jadi keahlian itu sangat tidak relevan dengan kompetensi absolut yang ada pada Mahkamah Konstitusi.
Itu belum sampai 50% untuk yang booster.
Dan bisa jadi itu disengaja, bisa jadi karena kondisi fisik.
Selain interaksi antara pemilik dan pengunjung toko buku,
Karena kan kebetulan saya juga anak perikanan juga.
Fatih, Tuti memilih mudik dengan bus umum untuk sampai ke kampung halamannya. Alunan musik pop.
Adalah sparks, adalah bumbu gitu.
Momen gambarnya kita juga dapat. Gitu.
Pemasangan kamera dilakukan untuk mengetahui populasi babi kutil Bawean.
Jadi saya itu ya.
Kemudian juga misalnya perbaikan itu ke mana.
Tapi di sisi lain ini adalah haknya Bu Mega.
Awalnya itu di belakang rumah saya kan tertumpuk dengan sampah-sampah yang banyak.
Merupakan salah satu bukti perkembangan Islam di Sumatera Barat, khususnya Solok.
Indonesia ke depan tetap maju ya.
Ternyata masih panas banget ini.
Jadi nggak boleh datang ke kampus.
Jadi kalau dulu Bung Karno pakai radio untuk menyiarkan pesan kemerdekaan.
Singkong yang sudah bersih kemudian diparut menggunakan mesin hingga menjadi halus.
Namun Suri percaya dengan semakin banyak ia berlatih,
Tentu kita tidak mau banyak jatuh korban.
Karena beliau selalu menjaga silaturahmi sama orang dan selalu membantu.
Lalu bagaimana dengan warga yang terdampak? Apakah saat ini masih dievakuasi atau bertahan di rumah masing-masing begitu?
Cincau hitam biasa diolah menjadi aneka minuman dingin yang menyegarkan.
Agar tidak agresif, jangan lupa kasih makan ya.
Atau karena nama besar ini akhirnya kita menjadi dikecilkan kemampuannya.
Nah, untuk jaring pengaman sosialnya kita lihat nih fasilitas.
Ada perburukan yang cukup cepat. Apa kira-kira penyebabnya?
Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10 mengeklaim.
Gue ada kawan yang dulu kerja di Yusuf Mansur.
baik itu wilayah dki jakarta maupun samsat samsat penyangga atau daerah aglomerasi seperti depok kemudian pekasi dan tangerang
Menyiapkan pekerjaan untuk semuanya.
Di antaranya motif parang, sindu melati, dan wah.
Sehingga dipastikan pendampingannya apa yang disampaikan oleh Pak Deputi tadi.
Dan kalau di kota saya sendiri di Sharjah, banjirnya nggak sampai ke kampus saya ya terutama.
Jadi model model kayak si Renard, badan gue yang gede gitu, gak akan bisa di atas.
Step pertama, bagian dekat kelihatan ini dipes itu air. Oke, Jadi Itu biasa biar.
Tapi tahukah Anda bahwa Kota Batu juga dikenal sebagai wilayah penghasil susu sapi perah loh?
Pusat. Setelah bertahun-tahun fokus pada pasar buku keliling,
Yang kalau kita lihat juga masih dikatakan oleh WHO masih respon dengan vaksin COVID-19 dan tingkat kematian.
Tak sedikit dari mereka yang sudah menjadi langganan selama bertahun-tahun.
Selama berwisata di pantai.
Baik, Pak Nahar, sejauh ini pengecekan dari Kementerian PPPA terhadap 11.400.
Dalam proses ini bisa juga ditambahkan garam.
Kemudian gimana strateginya untuk mengurangi kecemasan?
Ini 82% mengatakan perlu.
Menjadi simbol kerukunan umat Hindu dan Islam di Kabupaten Lombok Barat.
Dan saya kira dari sisi komposisi penduduknya merupakan masyarakat yang well informasi ya.
Kalau semuanya ini harus ada vaksin ini.
Kunci prinsip kerjanya Mbak Putri sampai kemarin sukses maju ke Senayan.
Keju mozzarella memiliki kandungan air yang tinggi dibandingkan keju jenis lain.

Toxic jadinya. Dan cinta kan Kita nggak makan cinta tiap hari.
Dan kita kan memanfaatkan tanaman toga.
Ya, karena itulah simbol kesatrianya orang Lombok itu peresean ini.
Api hingga proses evakuasi. Sepanjang tahun 2022, jumlah bencana kebakaran di DKI Jakarta mencapai
Bukan berarti itu harus jadi deal breaker ya.
Nart ya, Nart. Oke, oke. Ya lebih enak Nart sih ya.
Karena jangan sampai kemudian data-data pribadi kita ini disalahgunakan sehingga merugikan masyarakat juga gitu.
Endang dan suami manfaatkan kembali untuk memperoleh pendapatan lain dengan membuka usaha di sekitar rumahnya.
Atau di hari Minggu jam 8 sampai jam 9.
Grup musik Patrol yang berdiri sejak 1997 ini digawangi oleh anak-anak muda usia 17 hingga 20 tahunan.
Coba bayangin ada banyak produk-produk luar masuk ke Indonesia.
Kalau dibandingkan dengan grup rebana, latihan rebana.
Mengenal ragam budaya Sasak menjadi tujuan saya mendaratkan kaki di Lombok kali ini.
Dan untuk inflasi pangan, ini sepertinya juga akan kontradiksi.
Bukan cuman co-parenting aja gitu.
Kita termasuk yang tingkat resikonya.
Serta kabar yang tidak mengenakan dari Jawa Timur. Sendu jadinya.
Aturan yang melindungi transaksi elektronik.
Pengguna dunia digital ini.
Ada sejumlah Aremania yang datang ke pemainnya.
Karena perang antara pihak-pihak yang di luar negeri itu yang sampai sekarang masih berlangsung itu sangat berdampak kepada rantai pasok pangan kita.
Dan kita pengen memadukan yang unik lagi itu ditambah dengan.
Dan kami tidak berpikir lain.
Beginilah hasilnya. Bukan, ini susu. Tapi sekilas kayak kembang tahu. Olahan awal mozzarella bernama
Karena kalau langsung dicampur begini kagak rata ya, Bang ya.
Bisa lah kalau misalnya ini ya optimis gitu ya.
Maksudnya seperti apa nih Mbak Put?
Jadi bikin pola kerupuk mie. Rampung menyiapkan adonan, saya bergeser ke tempat pencetakan. Masukkan.
Ibu kota di tangan seorang Heru Budi Hartono.
Tracing dan tracking, tapi kan kemudian.
Dan diolah tentunya untuk menu buka puasa. Amin.

Jam 6 udah ke RT RW kan.
Sendiri. Karena kendala yang dialami selain deras.
SMP, SMA. Nah, itu harus di-upgrade.
Pada 2009, Kementerian Pertanian menetapkan 1 Juni sebagai Hari Susu Nusantara.
Ya makanya kami bukan dari kampus atau dari universitas.
Saya akan habisin dulu, nanti kita lihat bikin kecap dari sorghum gimana ya.
Konsepnya sih sama kayak pecel lele.
Satu lagi, Li, jangan lupa Body lotion. Apa lagi itu?
Jadi teksturnya seperti lidah buaya, dia thick, tapi kalau yang ini dia masih belum.
Yang jadi masalah, babi kutil dianggap sebagai hama.
Biasanya pada bubur sumsum terdapat bola-bola kecil perpaduan tepung dan kelapa parut.
Efektifnya rata-rata tidak lebih
Terbiasa mulai dari orang tua lah sering ziarah kubur itu ke wali-wali.
Bulan. Jadi ini sudah ekornya sudah panjang, sudah berani maju kontes Mas. Lulus. Untuk lulus.
Cuman sekarang sih maunya jadi dokter ya.
Karena tujuannya adalah untuk mengembangkan dana kita.
Yang menarik yang bisa menjadi daya tarik bagi para penonton untuk menonton film ini?
Kan itu nggak semuanya bisa teraplikasi dengan baik gitu.
Terus dari mancanegara, dari Malaysia banyak.
Tapi pria-pria ini langsung menjadi orang-orang pertama yang masuk kebakaran.
Beberapa akademisi yang lain, tapi sampai Bu Mega harus.
Nah, kita mau membuktikan bahwa sebenarnya Indonesia sendiri itu sudah punya teknologi drone yang sama gitu.
Karena bagaimanapun saya kira tidak bisa satu partai untuk mengusung calon gubernur dan wakil gubernur nanti pasti akan berkoalisi.
Sebenarnya gini, kalau menurut saya toko buku itu beberapa toko buku di Indonesia yang kemudian sekarang ada yang sudah tutup.
Ini jenis apa, ini harus kayak gimana, kebijakannya berubah-ubah.
Enak ya? Saya
Masyarakat udah suntik ketiga.
Beberapa kasus juga menunjukkan sindrom ini bersifat genetik.
Nur mengaku awalnya ia memang tidak terlalu memedulikan kandungan apa saja yang ada pada produk tersebut. Dan di sini aku iseng ngebeli bumbu alisnya
Kalau sehari kan bisa nyampe 8 ikat.
Yang termasuk saya CPNS sendiri, yang MP 6 orang, yang tugas PPNS-nya ya Pak RM itu.
Kalau saya sih biasa, emang saya kan anti obat ya, ada alergi.
Waktu itu Indonesia pergi ke namanya Glasgow ya.
Kan memang tidak ada partai politik yang sangat dominan ya.
Ya, ini yang mungkin harus kita klarifikasi lebih lanjut ya. Kunjungi adalah Pasar Baltos di Jalan Taman Sari. Di
Visi Indonesia Emas, generasi emas ya.
Inilah Masjid Al-Muqarrobin dan Gereja Kristen Muria Indonesia GKMI.
Kalau selama ini kita lihat.
Jadi koralnya tadi Jerry katakan kan masih bagus.
Penumpang diminta naik kereta untuk melanjutkan perjalanan pulang ke stasiun Museum Ambarawa.
Selain diberi pakan daun nangka segar, ada sejumlah jenis pakan lain yang diberikan pada tapir dan satwa-satwa lain.
Mayoritas wisatawan yang mendaki Gunung Batur adalah untuk menyaksikan matahari terbit atau sunrise dari puncaknya.
Melakukan eksplorasi di lokasi mencuri itu, Pak?
Pagi hari di pasar tradisional Keputran, salah satu pusat grosir sayur mayur di Surabaya sudah
Kita nggak dapat ekspektasinya, malah itu jadi kena mental kitanya.
Bagaimana kita menampilkan diri kita kepada orang lain.
Sama sekali masih jauh dari substansi perkara yang kami perselisihkan.
Sebagai pihak yang wilayahnya memiliki TPA,
Ngejar kita itu sampai saya jatuh itu tadi di tangga itu.
Di sini sebetulnya untuk STC itu atau trading center sudah sangat dibutuhkan gitu.
Meski Krui dikenal dengan ombak kiri yang tinggi, bocah berusia 12 tahun ini mengaku sudah siap.
Jangan sampai nantinya kita sudah mendapatkan THR.
Kita berharap bahwa tidak akan terjadi lagi.
Betul, itu kan mereka CSR, ya udah lah, ambil aja itu. Iya, CSR.
Jauh tapi dekat sebenarnya.
Mungkin mungkin saja mengusung Pak Anies Baswedan kembali menjadi calon gubernur DKI Jakarta ke depan kan.
Tapi mungkin ditingkatkan atau diperbanyak rute-rutenya gitu.
Tentunya ada banyak catatan yang bisa kita apa ya?
Tidak ada jebakan-jebakan di dalamnya ya.
Di Desa Sitimulyo, Kecamatan Piyungan, Kabupaten Bantul sejak Sabtu lalu.
Apakah kemudian berarti artinya dengan segala premis pertimbangan yang kemudian Anda sampaikan tadi,
Pada tahun 1958 bahkan kita pernah menjadi.
Dari semua kesuksesan yang telah dicapai oleh tukang urut dalam menyambung tulang yang patah,
Tujuannya agar api bisa maksimal.
Sebenarnya di awal kondisinya mungkin cukup terkendali.
Tidak menjadikan toko buku itu sebagai tempat pembaca itu untuk datang dengan gembira.
Tapi bagaimana kita membatasi penggunaan.
Puan Maharani dan AHY ya.
Gue dulu yang waktu gue ke Taiwan 3 minggu itu.
Berlandaskan hak guna bangunan nomor 2627, hak Hotel Sultan telah diperpanjang sampai tahun 2023 di atas tanah negara bebas.
Ternyata mencapai angka 500 juta rupiah.
Bagian ekor harus jadi yang pertama diamankan.
Nah, kalau misalkan lembaga ini dibawa langsung oleh presiden.
Yang ketiga, kami sampaikan bahwa.
Pertamina untuk memastikan bahwa penemuan ini akan memberikan manfaat ekonomi yang berkelanjutan.
Salah dua. Salah dua berarti masih termasuk.
Sebenarnya semuanya juga pintunya rata 215 gitu, jadinya ya enak juga sih.
Meski telah dicoba dilatih selama 6 bulan, maka bisa jadi itu gagal.
Takut jadi kepikiran atau apa gimana gitu ya.
Jadi saya juga sewaktu-waktu ada keperluan di rumah, saya bisa langsung cabut pulang.
Oh, mereka bisa glow-nya tuh kelihatan.
Dari Gapura Bajang Ratu, kita lanjutkan perjalanan ke Candi Tikus yang letaknya sekitar 600 meter dari Gapura Bajang Ratu.
Bisnis yang sudah eksis sejak tahun 70-an ini bahkan tidak hanya dikenal di penjuru tanah air.
Jam berapa biasanya kalau berburu, Pak?
Jadi ini yang bisa saya sampaikan di sini bahwa.
Menjadi terganggu akibat ditutupnya jalur tersebut.
Ini adalah salah satu sajian khas Imlek yang berisi salad sayuran dan irisan ikan salmon.
Tapi sudah dipastikan bahwa itu bukan di lokasi warpat ya kejadian itu.
Oh, Popda sempet ya. Ini yang
Sambil pelan-pelan, bagian susu yang padat kita geser.
Diplesetkan dengan GBK, Gelora bin Khalifah, oleh masyarakat Indonesia yang ada.
Saya harus berhati hati saat memindahkan wadah berisi air cincau.
Seberapa besar pengaruh dukungan
Tapi saya melihatnya bahwa penyidik ini terlalu berhati hati gitu kan terhadap kasus ini.
Nanti kita akan tanya perspektifnya Lulut dari wanita karir, mengganggu nggak sih diskusi seperti ini?
Jadi maksimalnya kita harus di bawah daripada 15 menit.
Rumah sakitnya banyak banget yang menampung.
Ketika tidak lagi tinggal di rusun subsidi seperti ini.
Menawarkan kegiatan outdoor dimulai dari sepeda listrik, skuter, ATV, hingga high ropes.
Dan itu resikonya buat teman-teman yang pemula tuh kecil.
Sehingga biota laut yang berhubungan dengan terumbu karang turut rusak.
Ketika ditariknya pun akan menarik terumbu karang.
Daya tahan tubuh kita jadi turun.
Kitanya juga nggak ada rasa was-was adanya sesuatu yang nggak kita inginkan di dalam bis itu.
Ya, kalau ini ya ditutup, itu akan mengurangi kedatangan wisatawan asing ke Kintamani.
Ini kira-kira ada pengaruh nggak sih dengan umat muslim yang menjalankan ibadah puasa di sana?
Dia akhirnya baru berani untuk mengajukan gugatan ke pengadilan.
Program ini dimulai di tahun 2018.
Jadi kita sendiri sebagai pengguna bisa menghapus histori penggunaan.
Kalau karang-karang yang buat rumah tuh.
Saya juga termasuk alhamdulillah masuk di Mak Demplon.
Dan Aigodang dan bandara apa satu lagi Bang udah jadi lah ya nanti.
Di balik kasus sengketa ini, nyatanya Hotel Sultan mengukir catatan bersejarah untuk Indonesia.
Senjata senjata apa pun, senjata apa pun emang nggak boleh. Atau another firearms, ya.
Atau misalnya kalau aku juga bikin konten kan.
Dan juga kita melakukan webinar atau seminar yang kita mengundang dari para petani.
Mungkin beberapa pilihannya ada Astra International, TLKM yang kita tunggu waktu dia turun atau koreksi.
Harga jualnya mulai dari Rp20.000 hingga Rp35.000 per botol.
Sedangkan ampas sorghum akan dijadikan pakan ternak.
Ya, memang nama itu banyak.
Juga berada di Kecamatan Trowulan.
tidak perlu menggunakan strategi konfrontatif
And your debt might overall increase over the course of the year, but I also kind of think we've had it pretty good for a pretty long time in terms of the indexation rules.
Negara-negara yang sampai sekarang itu.
Seperti saya katakan tadi, penelitian di Amerika dan beberapa di Inggris itu menunjukkan bahwa.
Aplikasi Peduli Lindungi untuk proses tracking.
Tapi bagi yang menonton, sedikit menyeramkan ya.
Jadi sampai detik ini tidak ada nama-nama lain yang diusulkan di koalisi KKIR ini.
Ria Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Jakarta.
Mbak Indira, kalau ini kan memang dibuka untuk umum karena ternyata sepi peminat.
Tadi diinformasikan bahwa kita lihat bersama visualnya di borgol tapi tidak menggunakan rompi penahanan.
Lebih volatile dibandingkan dengan saham-saham perbankan.
Yaitu di Irannya gimana dan di Israelnya gimana.
Yang pertama disediakan 75.
Dan bangun-bangun gue melihat tiba-tiba Indonesia bikin sejarah.
Tempat jalan untuk para pekerja ini cukup penuh disesaki oleh para karyawan yang hendak berangkat ke kantor mereka masing-masing.
Saat proses mandi, tapir harus masuk ke dalam kolam.
Seperti tanaman segar ataupun olahannya.
Tapi punya manfaat edukasi untuk murid atau untuk siswa, mengapa tidak begitu?
Beberapa arena permainan anak juga dibuat di sekitar masjid.
Kalau misalnya menurut Mbak Esa gimana nih?
Alhamdulillah konsumennya ya udah meluas dan banyak.
periode 2004-2009 pada Rabu.
Saya pribadi kalau sudah di ruang terbuka memang sudah lepas masker.
Konon, penduduk Islam di desa ini menganut ajaran Islam Motu Telu.
Tapi yang kami juga penasaran untuk dijelaskan oleh Mbak Rina sendiri, sebenarnya secara garis besar apa sih perbedaan yang benar-benar terasa seperti itu?
Respon yang cukup proper gitu dari.
Supaya tetap aman di lambung.
Untuk memperebutkan tiket ke Olimpiade Paris 2024.
Kalau kompetisi itu membuat produktivitas lebih baik, betul.
Alternatif wisata religi di Surabaya yang lain adalah di kawasan Bungkul.
Ada anak kecil bayi dengan diare sekarang ini langsung saja cek ke dokter.
Itu semuanya diadakan oleh pemerintah.
Pertandingan. Kita menang lawan.
Kalau mereka memang fungsional saat ini mereka masih pakai BBM dan nggak ada masalah gitu, apa urgensinya gitu kan.
Karena dia tuh rasanya tuh netral.
Bagi Rohani, dengan adanya Taman Hatinya PKK RW 05 dan juga Dapur Mak Demplon.
Sebagian rumah-rumah warga milik orang Gaza di sini memang ada yang terkena bom.
Lulut pada akhirnya memantapkan diri atau gini.
Nah, jika tidak membayarkan THR, pengusaha ini nantinya harus membayarkan denda 5% dari total THR kepada karyawannya.
Yaitu cagar alam dan suaka marga satwa.
Dan sampai pos BKSDA itu belum ada tim dari pihak sana yang melakukan evakuasi.
Adakah pengamanan khusus gitu?
Bila masih ragu, kamu bisa ikut tes minat bakat dari lembaga terpercaya.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Ada beberapa bahan yang memang dilarang dalam produk perawatan wajah.
Makanan untuk buka puasa terlebih pada saat sahur.
Diisolir gitulah pergerakan virus.
Mulai dari nasi sorghum, sorghum goreng, hingga jajanan tradisional.
Bawang putih, kemiri, dan lada.
Kalau banyak pihak kemudian mempertanyakan mengapa setelah menjadi tersangka Rafael juga tidak segera ditahan.
Terus kemudian ada seorang maestro namanya Pak Misnawar.
Video di akun YouTube ini digagas oleh Kenshin.
Selanjutnya, Anda bisa berlatih di depan cermin atau dengan orang terdekat Anda terlebih dahulu terkait materi meeting yang akan dibawakan.
Jadi kan awalnya malah nggak pakai apa-apa malahan.

RPTRA dan lahan di atas masjid.
Yuk, kita berburu beberapa sajian olahan daging.
Kita latih di sini, kita coaching di sini.
Akhirnya saya mencoba menelusuri ya dampak dari mana kerusakan ini terjadi.
Itu yang awalnya suara petir terus berubah jadi seperti suara ledakan bom dan ada getaran.
Nah, ini yang membuat menurut saya ya tidak efektif.
Kami melayani KTT non-blok tahun 92 itu jumlah delegasinya.
Jadi saya udah hampir keliling seluruh Indonesia ya. Jadi bisa.
Satu kilonya dijual dengan harga 15.000.
Itu kalau keuntungannya. Kalau kan sering tuh ada kritikan-kritikan.
Hati, cangkok hati, cangkok liver itu kan suatu masalah yang serius banget.
Bapak menyatakan bahwa takdir PKB setia dengan Gerindra ini tergantung dengan takdir jodohnya Prabowo Gus Imin.
Setiap bulannya kini mampu melunasi seluruh hutang.
Tapi dengan bahasa yang dikemas dengan bahasa yang bisa diterima dengan mudah oleh publik.
Selamat datang pemirsa di segmen Sehari Menjadi. Ini lagi siap-siap untuk panen sorghum. Satunya.
Sehingga mereka tidak perlu untuk menaikkan bunga deposito, cost fund-nya pun murah, ya, rendah.
Nah, kalau itu dilakukan sebagai habituasi, sebagai gaya hidup, sebagai kebiasaan.
Babi kutil Bawean akan tetap masuk ke lahan pertanian dan perkampungan karena sudah terbentuk pola lahan pakan.
Terkait untuk mengadakan acara perpisahan di luar lingkungan sekolah.
Setidaknya untuk telemarketing gitu ya.
Di antara Pak Zaki kemudian Kang Emil, mana yang lebih paham soal kompleksitas persoalan ibu kota?
Sampai ke persidangan, ya kemudian hakim mau memvonis berat.
Setelah dicuci bersih, ketan hitam harus direndam semalaman hingga mengembang, karena itulah harus dibuat paling awal.
Dari mulai bentuk sampai ketika memotong, banyak adonan yang terbuang.
Untuk menjaga lahan pertanian, petani memasang jaring di sekeliling sawah.
Mobilitasnya berarti Bapak akan lebih padat ya Pak dibandingkan Kasetpres.
Saling menghargai ya. Silakan aja kalau mau maju, maju.
Berbaring di panti jompo.
Jadi kalau misalnya dari datanya aja 59% dari investor itu adalah investor pemula yang usianya di bawah 30 tahun.
Menginap beberapa hari untuk melaksanakan ibadah karena
Nah, itu juga nanti mendongkrak inflasi kan kalau itu dikurangin.
Nah, yang terkait itu master plan.
Terus suara dari atas gunung.
Apakah memang tim
Kecepatan dan ketepatan dalam menggunakan APD.
Mas Aidil, ini masih banyak banget ya. Jadi udah bayar premi gitu setiap bulan.
Welcome, ini mungkin salah satu dampak dari perubahan iklim.
Terus sekarang juga lagi suka olahraga boxing.
Nah, jadi acara itu ada di Kamboja.
Dengan ini memudahkan saya untuk pergi ke tempat-tempat publik seperti mall, restoran, atau salon.
Kebetulan kita semua tuh 10-10-nya satu universitas nih. Dulu.
Salah satunya di tempat saya berdiri sekarang, Reza, ini adalah jalur alternatif.
Dengan menawarkan program program populisnya di tiga isu besar tadi.
Apa yang oleh beberapa serikat mahasiswa dan badan amal disebut sebagai krisis utang.
Apalagi di kampung ada keluarga yang juga menanti.
Kalau mereka nggak mendapatkan pendapatan negara.
Tekanan dari sisi pasokan dan tekanan dari sisi naiknya permintaan.
Dan bisa berolahraga seperti sedia kala begitu.
Usut punya usut, pria berinisial MAF ini sakit hati.
Kalau misalnya kita melihat di belakang Anda ini masih tergenang begitu ya rumah warga.
Apakah vaksinasi yang dilakukan oleh pemerintah ini
Cukup lama sih.
Yang datang bersama anaknya untuk bertemu dengan Presiden Jokowi.
Tempat yang belum terlalu lama berdiri ini menjadi pilihan para pekerja.
Proses dari pihak sekolah misalkan untuk mencari layanan transportasinya, kemudian tempat penginapannya gitu, itu bagaimana?
Nambah kendaraan, nambah pengamanan ya seneng aja gitu loh.
Yang dijaga oleh DPLBM Indah Lestari.
Kan kita mengimbau kan masing-masing sehingga.
Sekarang kita bergeser ke warung sate legendaris di Solo.
Kita kembali berjumpa di lain kesempatan.
Baik itu pendidikan sebagai seorang politisi dan anggota DPR.
Terus udah gitu mereka juga menghadapi masalah irigasi.
Jadi artinya effort untuk mencari ingatannya juga semakin berat.
Apakah penyakit tersebut?
Cara mengolah ketiga bahan tersebut menjadi sajian yang lezat sebenarnya mirip.
Sebenarnya Mandarinnya bukan Mandarin orang Cina ya?
Tak lama, seekor ikan berukuran besar pun muncul.
Suara di sini tuh sekitar 70-an desibel tuh juga udah kencang sebetulnya.
Nah, kalau dari perspektif psikolog klinis, kenapa penting sih ngomongin soal seks, intimacy sebelum kita nikah?
Dalam kondisi begini aja, kalau lagi panas 3 hari.
Apa? Supaya nanti ada check and balance antara sekolah dengan dinas. Tentu dinas tidak boleh.
Jadi kelihatan yakin atau enggaknya tuh dari topik.
Nah, ini diambilkan dari subsidi BBM, kan isunya seperti itu.
Karena selama ini Lukas dirawat dan dipantau kesehatannya.
Nah, pertama mungkin tahun pertama hanya 120-an triliun gitu.
Saran keselamatan pantai ini juga disampaikan oleh Dr. Jess Lowes.
Bisa jadi salah satu pemain kayak Vincent.
Terhadap hakim hakim konstitusi.
Baik, saya mau ke Pak Yusak.
Sebetulnya ujungnya data kita itu akan dipakai sebagai apa sih?
Sementara bagi Yusi Oktaviani, ibu rumah tangga dengan dua orang anak,
Ya kalau hari ini beredar katakanlah misalnya.
Para pasien di sini juga mengaku percaya.
Semakin siang, pembeli bubur Madura semakin ramai.
Timpa lagi sama si pudingnya.
Niluh yang mencoba usaha sabun cair di awal pandemi mengaku.
Kalau saya lihat dari beberapa penelitian, one of the awesome foundation ya untuk sebuah pernikahan.
Siswa sekolah menengah atas yang duduk di kelas 12.
Kemudian zaman kita kecil kayaknya belum tahu soal.
Ini nggak rusak, Bang? Enggak. Yang penting nggak lembab. Yang penting nggak lembab. Berapa tahun baru misalkan rusak atau mulai berjamur gitu-gitu?
Seperti halnya di sebagian makam tokoh Islam masa lampau di Jawa, para peziarah silih berganti datang mengunjungi setiap harinya.
Bergabung Aidil Akbar, yaitu Senior Financial Advisor.
Jadi apa yang saya katakan as it is bahwa benar.
Gini, cuman mereka masih kayak nggak terlalu ini kan.
Nah, nanti mereka diseleksi oleh pekerja sosial.
Mas Nugi, ini berbicara soal pelonggaran yang dilakukan oleh pemerintah terhadap kita semua.
Sementara itu, Chris Franco mengatakan.
Proses ini akan menghilangkan kadar air dan membuat kerupuk mengembang ketika digoreng.
Jadi mereka akhirnya terjerat tengkulak, rentenir.
Prioritas paling penting tentu yang paling pertama adalah bagaimana tadi data itu bisa lebih tepat sasaran.
Karena aku punya backgroundnya juga psikologi dengan sumber yang juga mudah-mudahan terpercaya gitu.
Kita yakin, kita harapkan agar karir Shenina Cinnamon ini ke depannya semakin moncer, semakin banyak karya-karya yang bisa kita lihat dan nikmati. Amin.
Pertama-tama beras dimasukkan ke dalam mesin pembuatan.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Irin Wardani di Rusun Sentra Mulia Jaya Bambu Apus, Jakarta Timur.
Kan belum sampai ke materialnya.
Kebiasaan yang mungkin sebagian orang juga udah terlanjur.
Ternyata di situ ada negara. Iya.
Bansos yang tidak terkontrol.
Untuk menanganinya, penyakit yang menyebabkan insomnia harus diatasi terlebih dahulu.
Saya, habis itu nanti di rumah dia kayak ya. Abis itu dia apa, dia komentarin atau gimana? Like.
Iya, statement kedua gue.
Dan hairstylistnya juga, pemotong rambutnya juga tahu.
Itu kan di bawahnya Kemendikbudristek begitu.
Dipusatkan di sini oleh Kanjeng Sunan Ampel untuk agar masyarakat sekitar ini mengenal akan Tuhannya.
Menikmati pohon rindang dengan sepeda listrik yang terletak di tengah kota ternyata bisa menghilangkan penat.
Tetapi dengan konsep baru kita tanpa adanya anti klaim.
Tapi tentu saja ada banyak jebakannya di situ ya.
Sebagai stimulus untuk masyarakat, khususnya menengah ke bawah.
Yang biasa dipanggil Bu Ani itu.
Terlebih saat ini juga disajikan hiburan musik akustik yang dapat dipakai untuk bernyanyi bersama.
Jadi tidak makan siang gratis dan susu gratis sekali lagi.
Bilang karena kita harus menyesuaikan dengan cuaca ya.
Namun ternyata ada loh rusun sewa cuma Rp10.000 per bulan di wilayah Jakarta dan Bekasi.
Di perjalanan pun alhamdulillah ada kelancaran. Kalau untuk lebih memilih ke bis umum karena ingin menikmati.
seperti burung rio rio burung jala burung boli boli cucak jendut itu burungnya
Ada variasi rasanya. Karena warnanya, dia sukanya strawberry karena kan warnanya pink, dia suka pink.
Nah, jika Anda berkunjung ke komplek wisata situs Kerajaan Majapahit
Ini saya kira saya melihatnya ini kesalahan kawan-kawan.
Alhasil kenaikan laba tersebut turut meningkatkan perolehan laba per saham dasar perusahaan menjadi Rp871 per saham dari sebelumnya Rp426 per saham.
Kalau pakai manual lama matangnya.
Karena secara fundamental investor-investor besar, investor institusi itu mereka melihat masih memilih perusahaan yang solid fundamentalnya.
Mencoba menggeser posisi di dalam wacana, dalam analisis wacana ya.
Kalau tadi Pak Baskara menyampaikan harus ada regulasi yang mengatur tentang apa pun itu ya.
Sehingga nanti penambahan kapasitas yang baru dan yang existing ini.
Aduk dan campur semua bahan hingga menjadi adonan seperti ini. Adonan kemudian dibentuk.
Waduh, itu yang harus dipertanyakan.
Kemudian dibungkus dengan lemak dan dibakar.
Ini juga kompor sudah disediakan dengan gas melon.
Jadi untuk beginner adalah untuk yang baru mulai beradventure, motor adventure.
Dapat info ada undangan dari presiden ini dapatnya dari mana?
Jadinya kan numpuk banyak di sini, hampir separuh jalan ya ini ya.
Tapi kan itu kita jadi belajar kan bahwa memang ada hal-hal yang kita sebagai politisi di luar ketika kita sampai rumah jangan dibawa ke rumah gitu.
Pasar Cimol menjadi pilihan warga Kota Bandung.
So reducing your profile can be helpful. If
Kita akan putus patahkan yang ini.
Gubernur-gubernur sebelumnya, oh saya pelajari.
Justru membahayakan kehidupan demokrasi kita ya.
Mereka bawa makanan dan sebagainya.
Apakah aku bisa memenuhi ekspektasi dia?
Untuk mencegah penyebarluasan penyakit mulut dan kaki,
Jor, untuk apa lo ngumpulin itu?
Kalau KPU melakukan keberatan,
Saya pernah dibully, pernah ditertawakan gitu, pernah pada saat di kelas gitu karena saya punya gagap.
Dari dasar dulu, gerakannya sudah bagus, sudah oke semua, nanti baru pelan-pelan naik gitu.
Mengaku sudah menggemari bus sejak lama.
Kita ingin mendorong bagaimana pembuatan program-program yang bisa membuat si petani tersebut menggunakannya ataupun mengetahui.
Di antaranya adalah mulai dari tenaga kesehatan.
Jadi tidak boleh jauh-jauh, apalagi untuk merantau.
Dalam pemilihan presiden kemarin.
Sementara kalau naruh uang di luar tabungan di bank,
Selama ini begitu banyak disampaikan.
Tapi menurut Anda realistiskah ini?
Eits, taruh dulu ya belanjaan di keranjang. Jangan khawatir, aman kok.
Ketika tidak ada lagi keluarga besarnya.
Bambang Jati Asmoro, Kebumen, Jawa Tengah.
Tapi bedanya di foto itu hanya nggak ada Pak Mardiono.
Harga beras di Jakarta, di Jawa naik nih.
Ling berarti suara dan sar adalah air.
Iya, itu sebenarnya alternatifnya itu kan kemarin ya desas-desus gitu ya.
Semua Thailand ya kan, itu semua dah kayak kita agriculture. Gitu.
Sama sekali tidak menghalangi semangat mereka.
Sahur, sahur.
Dia pun pengen jalan balik. Alhasil kita foto bareng. Ngobrol nggak? Aku ngobrol sih, aku bilang kalau film aku lagi kompetisi di sini gitu-gitu. Aku dari Indonesia gitu.
Kini ada sekitar 50 hektare lahan di kawasan Jombang yang sedang ditanami tanaman sorghum.
Tadi Pak Bahlil mengatakan dari target hanya 1% bahkan pertumbuhannya.
Kadang-kadang orang misalnya beli motor cuma 5 juta gitu di pasar second hand.
Mereka memilih pulang dari Bandung, Jawa Barat ke Pamekasan, Madura karena perintah orang tua.
Atau mungkin kalau misalnya ada artikel, come across artikel.
Untuk memenuhi kebutuhan sehari-hari, Mbah Marsio dan sejumlah ODGJ yang sudah sembuh.
Jika biasanya mangrove di lahan berlumpur ditanam secara terpencar.
Bahwa anak ini memperoleh pengasuhan dari kerabatnya, dari keluarga besarnya secara baik.
Itu tadi kuncinya itu jangan hanya konsumsi.
Kayak abis taruh di sini mau ngambil lagi kayak ih taruh mana ya?
Atau pendekatan seperti apa sih sebetulnya yang Reza lakukan?
Sebaiknya ini ditabung atau diinvestasikan, Mas?
Selain budaya dan bahasa dan sejarah.
Mau bahas apa nanti kita cariin narasumber-narasumber yang tentunya kredibel.
Paling sering ditawarkan oleh agent.
Lantas jenis investasi apa yang cocok dilakukan investor di tengah ancaman resesi 2020?
Baik, terima kasih Pak Jazilul. Saya harap Bapak juga dalam keadaan sehat.
Baik penemuan sumber daya migas maupun kegiatan operasi yang selama ini sudah berlangsung ya.
Nggak perlu dianggarkan semuanya dari APBN, capek nanti pemerintahnya.
Koordinator Staf Khusus Menteri Agama Adung Abdul Rohman berjanji.
Seperti di Desa Lingsar ini nih, presian digelar bertepatan pada bulan ketujuh penanggalan Sasak sebagai tradisi meminta hujan.
Ini Pak, 11.000 lebih.
Wah, sudah terlihat Anda cerah sekali ya pada pagi hari ini.
Itu kira-kira udah pernah belum gitu.
Yang terutama yang pastinya mussel atau kerang hijau.
Nah, kalau kita kalikan dengan biaya operasionalnya ya, 150 juta.
Di Taiwan itu. Kayak misalnya.
Kok tahu Bapak kalau anak sapinya dimakan babi?
Memang yang jadi kritik adalah seperti yang disampaikan Pangdam tadi.
Yang satu bukbernya di luar, yang satunya bukbernya di asrama.
Seperti contohnya Arto dan GoTo.
Tapi dalam artian tuh masih merekat satu sama lain.
Di mana arus logistik, kebutuhan barang itu bisa terhenti total.
Dan Ari Dwi Payana dari tokoh umat Hindu mengucapkan terima kasih kepada pemerintah.
Jadi lebih ke pemotongnya saya ke sini.
Saya akan kembali menyapa para narasumber, ada Wakil Pemimpin Redaksi CNN Indonesia Revolusi Riza dan Kepala Pemberitaan Korporat Tempo Budi Setiarso.
Ia mengatakan dengan anggaran semakin mendekat, ini adalah waktunya untuk berpikir tentang bagaimana Australia.
Berperkara, oke. Ya. Saya mau
Soalnya jumlah guide itu lebih dari 1.000.
Karena kita tahu posisi kita juga, keberadaan kita sebagai wanita yang ada di dalam bis itu adalah wanita semua gitu.
Seperti kita ketahui kalau sapi itu adalah hewan yang disucikan oleh umat Hindu.
Terus dikelola setiap hari oleh Rohani.
Tapi kalau kita ndak ulur juga, nanti kerbaunya ndak mau jalan.
Seperti yang saya katakan tadi, Ridwan Kamil sudah punya pengalaman yang cukup.
Banyaknya ekosistem dan habitat yang hidup dalam perairan Indonesia perlu dijaga demi melestarikan biota laut yang hidup di dalamnya.
I Made Wardiswara, salah satu pemuda Karang Taruna di Desa Ped, Kecamatan Nusa Penida, Bali.
Jangan lupa bahwa babi kutil itu punya nilai ekonomis, bukan dalam tanda petik dibunuh, dijual.
Butuh bahan buat stok lah ya istilahnya.
Sayang juga, ya, kan? Lebih perhatian. Iya, lebih.
Mungkin ada yang difokuskan buat pertanian gitu kan.
Pertimbangan hakim MK ini?
Jadi di situ perusahaan UMKM itu bisa mendaftarkan diri, terus nanti setelah terdaftar tentu bisa menikmati fasilitas perbankan yang ada gitu.
Contohnya misalkan dulu Sam tuh suka banget ngopi, ngopinya di luar gitu ya.
Namun kita juga bisa lihat lebih jauh, misalnya ada motif dendam atau motif ekonomi.
Maju untuk Mak.
Ketika bertemu itu apa yang dilakukan?
Pemerintah, presiden juga sudah meminta.
Permasalahan ini, apakah formulasi tadi yang Pak Nahar sampaikan sudah cukup baik? Artinya di satu sisi kan pemenuhan hak anak-anak ini kan salah satunya adalah dengan adanya pengaturan.
Dan lain-lainnya itu banyak yang melapor ke kita juga.
Itu yang paling penting dan punya atensi untuk ikut berkompetisi di DKI.
Presiden ke-8 itu tentu saja Ganjar di situ.
Dan invest untuk saham-saham second liner itu agak-agak dikecilin.
Oke, kita lanjutkan ke kandang.
Uap aja setengah jam. Iya.
Kompres gitu, udah gitu aja sih.
Udah dijawab sama si Renat.
Misalnya mudah marah dan mudah menangis.
Sebagian besar yang saksi kemukakan adalah, ahli kemukakan adalah sangat berkaitan dengan proses dan tahapan.
Menyisihkan uang untuk tujuan tertentu di masa yang akan datang.
Tinggi dinding pada bagian ruang sholat utama ini mencapai 12 meter.
Memilih program-program yang prioritas.
Jadi kalau kita lihat ya, selama ini kan kalau kita bergerak puluhan tahun di industri migas.
Mireng. Nah, seperti apa proses produksinya? Nanti ikuti saya sehari menjadi perajin kerupuk mireng.
Pada akhirnya pemerintah Kota Bandung menyediakan tempat di kawasan Gede Bage.
Kalau sekarang enggak, dadakan.
Karena Pak Muhaimin melakukan.
Beli gelang, kalung, terus tas. Gimana Mbak tentang barang-barangnya bagus dengan harga yang cukup lumayan? Barangnya.
Bahwa ini akan terjadi abuse of power.
Namun kan saat ini sudah ada PAN dan Golkar.
Jadi kalau lebih dari 12 jam itu nggak bisa tap out lagi.
Yang sudah mereka tunjukkan, ditambah juga mereka sudah pasti paham apa yang masalah yang dihadapi oleh DKI.
Nah, kalau ke Indonesia malah berdasarkan prasasti nih, prasasti Biluluk itu udah ada sejak tahun 13.
Itu ada soal steward yang kemarin dibahas.
Kalau yang saya sekarang-sekarang ini.
Ibu Wali Kota itu bisa kemudian turun ke lapangan untuk melihat gerakannya betul ada atau tidak.
Satu bal jipang berisi 50 buah jipang beras atau jagung dijual dengan harga yang relatif murah, Rp17.000.
Ya, kalau kita lihat approval rating dari PJ Gubernur DKI kan memang masih cukup rendah ya.
Dari Pak Jokowi mulai masuk 2014 ya.
Para pemain tidak boleh trauma VAR.
Kita bekerja sama dengan mitra kami, namanya Bawah Reserve.
Ataupun ada benda-benda yang harus diambil dari gorong-gorong. Ternyata ada panggilan 65, ada.
Karena sebagian besar pakaian yang dijual di sini adalah pakaian bekas pakai.
Ya, mungkin harganya juga.
Paul Butcher, seorang ilmuwan hiu, menekankan peran penting hiu.
Karena posisinya ketika kami itu berlari, ada 10 detik setelah kami memutuskan untuk berlari tadi, hujan batu.
Ini untuk memperlihatkan bagaimana bus melaju di jalanan.
Seperti grup musik patrol Ikatan Guru.
Meski tinggi badan mereka hanya sedikit di atas 1 meter, mereka tak gentar menantang ombak tinggi Krui yang bisa mencapai 6 sampai 7 meter.
Terhadap pembersihan sampah dan lain sebagainya.
Tahun mengelola ini. Dulu udah sempat tinggal hutan.
Ia menyebut industri kereta api nasional atau INKA.
Oke, kita vote dulu ya, Nat. Oke.
Kita biasanya kalau untuk orang lansia pasti kita dimulai dengan body weight dulu gitu loh.
Tapi memang responnya ringan, tidak ada yang begitu serius.
Yang merupakan gadis asal Banjarmasin, Kalimantan Selatan ini.
Tampilannya seperti kemeja dan kerah yang memiliki dua kancing.
Sukses selalu pokoknya di Taiwan.
Ada kemarin saya juga kunjungi itu.
Tujuannya selain untuk menarik perhatian pembeli,
Sebetulnya itu gitu.
Nah, ini yang harus mewarnai.
Challenge, kami dalami, kami crossing lagi.
Sayangnya, niatan untuk hemat justru berujung petaka.
Semua bagian dari pohon kelapa bisa dimanfaatkan.
Aplikasi yang kemudian terintegrasi.
Kalau sudah bersih, barulah gajah diajak jalan-jalan berkeliling kebun binatang sejauh 20 km.
Nah, yang satu ini disebut kasusnya yang terbanyak karena mikoplasma.
Mulai dari kakinya cacat akibat abusive manusia.
Sehingga Pak Jokowi menjadi orang yang menanggapi misalnya seperti itu.
Hitam, bubur sumsum, bubur mutiara, dan bubur serintil. Karena banyak pelengkap,
Sampai saat ini. Sebetulnya itu yang diperlukan di Pulau Bawean.
Dan di tengah kenaikan harga bahan pokok, berbagai cara tentu dilakukan oleh masyarakat agar tetap bisa memenuhi kebutuhan tanpa harus mengeluarkan biaya ekstra.
Seharusnya kan bisa ada pelajaran dari situ, Pak.
Tapi yang digunakan yang berukuran kecil, ini ukurannya sekitar 2 kali 3 cm.
Ya tadi Mas, memang faktor faktor yang terjadi sangat dimungkinkan.
Menggunakan kapal Bimasena milik Basarnas.
Yuk kita ajak ngobrol ya.
Juga memastikan pemenuhan kebutuhan dasar dari Kepala BNPB juga.
Dia akan dididihkan. Jadi kan ini kan tadi suhunya sempat turun dikit dong.
Prof, terakhir saya mengonfirmasi dan sejauh ini memang dari penelitian dari seluruh pasien yang terinfeksi itu.
Memang ketika dulu Dewas dibentuk.
Diperkirakan 1 dari 5 wanita dan 1 dari 16 pria.
Kita ini tuh negara badminton, tapi penonton sepak bola.
Permainan adu ketangkasan yang satu ini tak boleh dilakukan sembarangan ya.
Seperti tadi beras, apalagi tadi susu cuma 12% begitu ya.
Labor doesn't understand just how tough people are doing it at the moment. People's HECS debts are rising. Rent.
Sebetulnya THR ini diberikan sesuai dengan hari raya agama pekerja.
Ekonominya, cuman melihat dengan proyeksi dari kandidat yang ada gitu. Gini.

Sebagai petugas, quick responnya itu 15 menit.
Setelah 15 menit sudah berasap seperti ini.
Kita lihat tuh sekarang karoseri yang paling diburu tuh.

Tempat pertama yang saya kunjungi di kawasan Cikini, Jakarta Pusat.
Ini musim kemarau kemudian ditambah dengan kebakaran yang terjadi.
Nah, waktu Shenina mendalami karakter Suri ini gimana?
Beratan pakai gula merah ya?
Undang-undang mewajibkan pengusaha membayarkan THR kepada karyawan paling lambat 7 hari sebelum hari raya.
Yang ada di Padang Lawas kan tuh ada yang provinsi.
Dan juga gampang banget dipiara daripada kura-kura yang lain.
Sama Bapak ya. Dia ke kamu langsung hap hap aja. Bulu hitamnya.
Agar mereka tahu, mengerti, dan bisa menggunakan dari drone pertanian ini.
Pria parubaya yang sudah menjadi nelayan sejak masih usia sekolah dasar itu.
Ya, gejala berat, dan gejala berat itu meskipun sembuh
Itu dalam perkara seperti ini adalah menafsirkan konstitusi.
Kunjungan ke luar kota bisa 5-6 lokasi, bahkan bisa 8 lokasi loh di beda kabupaten.
Karena kemarin, semalam saja, contohnya semalam.
Yang memang menjadi barometer politik nasional.
Karena kita yakin di mana pun mereka mengabdi nantinya mereka sangat membutuhkan skill yang kita ajarkan di Golkar Institute.
Mungkin Bapak tahu arahnya kan, karena dulu beberapa tahun yang lampau sesuatu itu yang akhirnya dinamakan COVID juga berasal dari sana.
Yang ujung-ujungnya untuk kita kembangkan nanti dananya.
Apalagi jumlah kasus di Jawa Timur saat ini masih melonjak.
Maksud saya tidak mengungkit bukan menutupi fakta dari anak gitu ya.
Ketika ditarik, kulit sapi sedikit kenyal namun tidak terlalu keras.
Pak Magdir ya, bahwa di negara-negara lain.
Kalau lagi mahal ya bawang.
Ya yang harus bertanggung jawab adalah yang jabatannya paling tinggi.

Sensasi panorama alam ini juga dirasakan Juliet Joel Sebastian dan Izzy Iamisni, dua wisatawan asal Selandia Baru.
Dalam keadaan darurat, teleponlah.
Dan berinvestasi adalah itu naruh uang di luar perbankan.
Lebih fresh buat kita. Jadi.
Kita lihat bukan kabut, tapi asap.
Tapi kita tuh selalu berubah sebetulnya.
Itu mulai banyak yang komplain gitu, banyak melihat kok begini gitu.
Sebab dengan sikap ini, Anda memiliki keseimbangan yang baik dan kelincahan untuk merespons dengan cepat bila ular bergerak dan menyergap.
Memang harus dipertahankan aja lifestyle seperti itu. Plus ya beneran kita ngurangin jalan-jalan, iya sih gitu.
Jadi virus ini dulu biasanya menyebabkan.
Mbah itu minta izin mau buka warung.
Salah satu penyebab menaiknya aktivitas, menaiknya COVID-19 di DKI Jakarta ini adalah
Siti Raisa Miranda atau yang kerap disapa Echa.
Itu yang dari awal pandemi.
Terkait aplikasi Peduli Lindungi yang digunakan oleh sebagian besar masyarakat saat ini.
Untuk basket lah, apa pun itu berarti nggak ada ya berarti.
Di beberapa lokasi kita bisa melihat ada spot-spot yang hasil daripada warisan praktik-praktik yang tidak berkelanjutan itu.
Tangga penghubung antara Kemalik dan pura pun syarat makna.
Terus bentuknya kerucut mirip tumpeng tapi versi kecil.
Kemudian anak yang terpapar mungkin baru belakangan ini agak terpilah datanya gitu ya.
Hingga Selasa 12 September 2023, luas area terdampak kebakaran.
Karena kita banyak banget pilihannya ya, dia ada makanan Sunda juga, ada Padang, terus ada juga beberapa pilihan lain juga.
Kemudian di Banten ada 300 kasus, kemudian di Jawa Barat juga ada penambahan sekitar 500 kasus.
Pembeli hewan kurban pun diimbau untuk memastikan
Data-data pribadi kita itu terlindungi.
Bagaimana setiap ruang ini yang ada itu bisa optimal.
About and give people the confidence to do that.
Dan itu ditegaskan sama Mahfud MD.
Makanya dianjurkan jangan sampai.
Dan selalu rukun, kita selalu kompak. Karena udah seperti keluarga, Mas.
Jadi di sini kita berdua komitmen untuk
IPM-nya, Indeks Pembangunan Manusianya, Human Development Index-nya.
Di kawasan GBK tersebut sudah jelas aset milik negara berdasarkan hak pengelola lahan nomor 1 Gelora atas nama Sekretariat Negara Republik Indonesia, dalam hal ini PPK GBK.
Kemudian jemur di bawah sinar matahari langsung.
Bahkan kalau yang deket tidak sampai seperti itu.
Antasari Azhar ini tersandung kasus pembunuhan berencana Direktur Utama PT Rajawali Putra Banjaran, Nasrudin Zulkarnain.
Jangan takut ngomongin soal infeksi menular seksual.
Keju mozzarella yang baru saja matang harus segera masuk ke dalam pengemasan.
Tepung tapioca dijual dalam dua jenis.
Kemudian nggak sengaja berpapasan dengan saksi aja.
Jadi harus per per gedung, sehingga kita mengajukan lagi untuk. gedung ya,
Walaupun kita tidak bisa bertatap muka.
Biayanya beragam, mulai Rp40.000 hingga Rp200.000.
Nah, yang ketiga, kalau ini skillnya udah ditingkatkan, modalnya cukup.
Saya pikir itu mekanisme wajar saja.
Nggak akan lengkap kalau nggak pakai kerupuk.
Tadi penyediaan angkutan umum massal bisa jadi dengan berbasis listrik sehingga dia lebih ramah lingkungan.
Kemudian mencari sumber pendidikan seksualitas juga dari tempat yang benar.
Bahwa memang dilarang untuk menuju ke tempat atau kampus Anda selama 3 hari ke depan.
Jadi efek sampingnya bukan hanya pada kulit.
Mereka juga hakim-hakim konstitusi itu bukan seperti arkeolog yang hanya membaca prasasti.
Gereja Kristen Muria Indonesia ini dibangun pada 1991 silam.
Sleep latency itu adalah waktu yang dibutuhkan pasien dari memulai tidur sampai pasien itu jatuh tidur.
Kita lihat sebelumnya adalah upaya pemadaman kebakaran di kawasan Gunung Bromo.
Jadi secara mental dan kepercayaan diri cukup bagus.
Profesi mereka di antaranya adalah Gubernur Jenderal Hindia Belanda,
Masjid ini memberikan ketenangan, memberikan aura-aura yang menyejukkan dalam hati.
Di tragedi Kanjuruhan Malang.
Dari pertama kali aku datang sampai sekarang.
Warga.
Tapi kan kita selama ini untuk hal-hal seperti itu.
Mereka pulang bersama dengan Idul Adha itu kenapa massal?
Kembali ke lelaki, si pria.
Saat Jokowi mengumpulkan para ketum parpol di istana malam-malam waktu itu.
Dan awalnya kita susah, seneng.
Berarti lu SMA akhirnya ngambil di.
Iya, betul. Waktu kami pertama mulai berlari itu, di situ belum hujan batu, cuman dia angin yang sangat kencang.
Tapi juga dibikin jadi orang lain.
Jadi mereka ada di satu titik.
Ini merupakan salah satu dari 255 pulau di Kepulauan Anambas.
Itu sudah dampak memang BBM juga ya barometer masalah harga, jadi ukuran semua.
Apakah ada nanti sistem bike sharing gitu atau tadi misalnya bus-bus kecil atau bus sedang gitu yang berbasis listrik.
Korban jiwa dan bahkan sampai rawat ruangan jenazah pun tidak muat.
Oke, Mas Nino, berarti artinya.
Tapi kalau apalagi hari ini kan Presiden sudah sampaikan.
Saya ingin kita di PS ini.
Yang peduli dengan politik dan nanti mau ikut terjun ke dunia politik ini.
Proses ini akan mengekstraksi saripati yang ikut keluar bersama air.
Tempat-tempat pendaftaran di seluruh lokasi Samsat dan Satpas Ditlantas Polda Metro Jaya, ya. Baik itu wilayah DKI Jakarta.
Tax incentive ini sangat penting untuk mendukung kita.
Ridwan Kamil juga silahkan kalau memang Pak Saroni mau maju, ya monggo gitu.
Tidak berarti keberadaan tukang urut ikut tergerus.
Ya, kibar ke ziarah Kawal Wali cari barokahnya, cari syafaatnya gitu.
Terdapat tugas khusus bagi kiper gajah, yaitu membersihkan.
Terkait dengan jumlah dari penyelenggara pemilu yang meninggal dan juga sakit.
Saya tadi berbincang-bincang dengan Kasat Lantas yang bertugas di tempat dan ia mengatakan bahwa
The mining, the logger, they do have, at this point, they have advanced technology. They can destroy so much.
Dan tempat teraman untuk berselancar adalah.
Olahraga ini juga bisa dilakukan di mana pun.
Keluar menjadi istilahnya masuk ke dalam pekerja.
Terus ada dari sustainable development.
Kalau pakai bak kan biayanya bisa 2 kali lipat.
Nah, Mas Arsjad tadi kan udah disebutin ya beberapa kategori ini gitu ya. Yep.
Jadi rasio kecukupan modal misalnya itu.
Rutinitas yang selalu dilakukan Rohani.
Damar Sinuko, Ambarawa, Jawa Tengah.
Sedikitnya 11.000 anak di Indonesia kehilangan orang tuanya akibat COVID-19.
Jadi ini kabar gembira ya menanti Lebaran tahun 2022 ini.
Artinya bagaimana kemudian kita mengintegrasikan vaksinasi dengan hasil pemeriksaan laboratorium.
Kita bisa mengetahui secara pasti berapa jumlah pengunjung yang masuk ke mal atau ke pusat perbelanjaan.
Untuk yang nggak terlalu suka pedes.
Sekarang lagi baik mungkin sekitar 2.700 2.800 per kilo ya.
Kalau mobil khususnya sih tergantung yang ngasih. Kalau dia nanya berapa, yang paling besar itu 10.000 Om kalau di atas.
Kayak misalnya satu minggu sekali ada waktu untuk kita ngobrolin.
Air yang berwarna hijau kebiruan dan dingin ini membangkitkan kembali semangat kami.
Dulu gue Kurang lebih Rp400 sih.
Seperti terowongan yang menghubungkan antara Hotel Sultan dengan JCC ini.
Pulau Tidung menjadi salah satu pulau favorit untuk dikunjungi.
Lembaga dinas terkait bisa saling berkolaborasi, bekerja sama.
Dalam bentuk bidang tanah dan bangunan yang alhamdulillah dihibahkan oleh ayah saya kepada saya.
Mulai dari HIV, ya, kemudian ada cedera kepala.
Dan kita sangat berharap itu bisa berjalan.
Dan bisa memperpanjang umur simpan susu.
Cuma sekedar ngasih penghargaan aja nih ke pelaku bisnis?
Ketika ada disampaikan kedekatan itu enggak juga.
Oh, trennya misalnya pomade-nya waktu itu yang oil oil apa water base.
Mengulang kejayaan Macan Asia. Terima kasih.
Menilai hal tersebut ada kedekatan begitu dengan presiden karena memang sehari-hari juga menemani beliau begitu ya Pak.
Pada kerupuk padang yang akan dibuat.
Apa namanya, 8 pilar penghargaan.
Pada saat menerima gaji bulanan.
Dan Bu Rohani juga semacam kayak gimana ya?
Nah, ini kita masukin.
Yang biasanya juga dilakukan oleh orang-orang terdekat.
Oleh tim dokter Rumah Sakit Mount Elizabeth Singapura.
Bang Charles, bagaimana kemudian posisi
Shenina yang menang. Menurut Shenina gimana?
Mohon doanya untuk semua.
Dan di hari-hari lainnya saya apabila diperlukan.
Kabar baik Pak, terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Sembari melihat warung apung yang berjajar dan petani eceng gondok berikut para pemancing di Danau Rawapening.
Sampai pada titik itu Pak SBY berhasil memainkan wacana ini.
Pertumbuhan ekonomi itu di-drive oleh human resource development.
Kemudian diaduk merata dengan perondong beras dan perondong jagung.
Selain itu ada juga bahan kimia yang pemakaiannya harus dengan pengawasan dokter.
Bulu murai miliknya bahkan telah masuk nominasi kontes dan meningkatkan harga jual.
Jadi di sini yang harus diperhatikan dan tadi improve itu improve adalah improve teknologi.
Basic, beginner, dan kita juga ada advance.
Nah, terakhir silahkan dipotong slice seperti itu.
Karena ini juga harus mendapatkan penanganan yang pasti gitu ya.
Ini kalau statement kedua gue sebenarnya udah dijawab nih Bu tadi ya.
Kita tuh liburnya kayak winter vacation sama summer vacation aja udah gitu.
Itu juga salah satu faktor gitu agar orang-orang beralih gitu.
Dari tahun pembangunannya itu dapat disimpulkan bahwa Masjid Tuo Kayu Jao.
Ke mana mereka menjual motor ini, motor listrik ini?
Terus kitanya juga bisa menjadi individu yang lebih baik melalui ilmu.
Menimbulkan konflik sosial di perkampungannya gitu.
Ini kan bikin agak kolam-kolam apa ya, baru untuk korupsi gitu.
Sehingga pemerintah menyusun aturan pelebaran defisit anggaran di atas 3% PDB.
Naik berapa senti Nart lu dari yang kelas 8 ke kelas 9 itu kira-kira? Sekitar
Kalau pendidikan saya mungkin yang perlu tambah itu semacam adalah anggaran beasiswa ya.
Lulu, plan untuk menikah mungkin belum ada ya saat ini.
Bang Edi tadi kan sempat bilang ini Padang Lawasnya kan sebenarnya tanah leluhur juga lah ya.
Kalau motong bawang satu-satu kan perihnya berasa ya.
Nah, yang unik selama memasuki musim penghujan, produksi jipang di tempat ini meningkat loh.
Ini biasanya iringan yang untuk memanggil agar nanti masyarakat berdatangan untuk menonton Presian.
Yang kedua memang beban, beban yang harus dia lakukan kerjakan juga.
Yang ketiga, selalu berpikir positif kepada diri Anda dan para peserta virtual meeting untuk menepis rasa kecemasan.
Juga mesti melakukan respon yang sama?
Tiga itu pembatasan bisa dilakukan pada aktivitas pembelajaran.
Dengan adanya pengajuan amicus curiae.
Nah, itulah yang namanya beberapa kategori yang ada yang kita akan berikan di dalam pada waktu ASEAN Business Award.
Sehingga itu juga perlu dibicarakan.
Dan juga Anda beserta dengan tim bisa berangkat dengan selamat.
Oke, yang pastinya pertama aku dibantu sama orang-orang terdekat aku.
Alat utama berbentuk bujur sangkar dengan ukuran 10 x 10 meter persegi.
Bahkan besok sudah mulai penghitungan tingkat pusat untuk luar negeri di KPU.
Nah, rata-rata yang tinggal di sini memang adalah yang memiliki pekerjaan sebagai pedagang keliling.
Karena kasusnya ini sebenarnya 2009.
Mungkin kalau dipindahin ke swasta gitu,
Itu mungkin bisa terjadi ketika pertama usia pernikahannya itu memang sudah cukup lama.
Dalam pencalonan peserta pemilu presiden dan wakil presiden dalam.
Satu, banyak gerak, dua, banyak bicara, tiga, bergaul sesama umur.
Yang mana banjir masih menggenangi seperti yang terlihat.
Enggak juga, nggak selalu harus kayak gitu gitu.
Lalu bagaimana ini mengingatkan saat ini umat muslim itu sedang menjalani ibadah puasa di bulan Ramadan begitu ya.
Itu kita merujuk pada.
Tetapi mereka terpaksa harus mendahului kita karena kecelakaan.
Jadi uang itu jadi kendaraan gitu buat kami bisa mencapai tujuan kami yang kami tentukan sama-sama.
Sesuai dengan namanya, dalam Kemalik terdapat mata air yang tak pernah surut dan dianggap sakral.
Lalu Pak, ini berarti kan ada anggapan Bapak ini adalah PJ Gubernur pilihan Joko Widodo.
Ya, nomor satu tentunya adalah karakter mager.
Itu juga kita jarang-jarang lihat kan yang ada di Jakarta gitu.
Karena kerap mangkir, Ketua KPK Firli Bahuri beserta tim dokter KPK.
Bagi sahabat Katadata yang ingin tahu lebih lanjut.
Hmm.
Kalau misalkan sekarang orang-orang semuanya pegangnya apa?
Diceritakan oleh Reza dari end to end.
Di sini biasanya pedagang keliling merapikan dagangan.
Itu menjadi koreksi bagi kita semua, terutama KPU.
Lagi itinerary-nya, misalkan menggunakan bus apa atau mungkin kereta apa, kemudian penginapan di
Biar sahur rasa 17 Agustus.
Nah, saya kira lebih dari dua pasang calon akan menyehatkan dari sisi kinerja demokrasi lokal sekaligus memberikan peluang yang lebih beragam bagi masyarakat untuk menentukan preferensi pilihan politiknya.
Pemerintahan itu kan sebetulnya satu ya.
Saya tertarik karena pertama saya belum pernah ke Lombok.
Dan kalau kita ngomong presiden ke-8.
Nilai-nilainya udah sama ya paling enggak ya.
Asal disepakati antar dua keluarga ini gitu ya.
Jadi kalau kita bicara kemampuan virus ini menyebar, virus ini disebut sebagai airborne infection.
Perkara yang terkait yang juga.
Kan jadi banyak kritik, berarti peduli kan artinya.
Kita beri kaldu secukupnya saja.
Salah satu atau kedua orang tuanya itu mendapatkan penanganan secara baik.
Hanya saja kewaspadaan penting ya.
Jadi kalau untuk tim kami sendiri, Kak, memang betul-betul melakukan survive mandiri karena belum ada tim penyelamat.
Bahwa ini kebocoran data ini bukan sebuah kejadian.
Lalu juga lapangan pekerjaan harus disiapin.
Partai Hijau termasuk di antara sejumlah kelompok yang menyerukan kepada pemerintah.
RSV, kemudian orang juga.
Tentunya kita juga sama-sama berharap walaupun ada pelonggaran dari pihak pemerintah, terutama transisi menuju ke endemi.
Toleransinya tidak akan maksimal yang diberikan.
Kayaknya saya 3 tahun nggak puasa, berarti ada 90 hari. Bayar 90 hari itu.
Nampaknya, musik patrol akan baik-baik saja.
Gue nggak mau mengulang kesedihan.
Wilayah atau di kediamannya.
Dan babi dewasa mengajak anaknya mencari makan di tempat itu hingga turun-temurun.
Dan sudah bergabung salah satu narasumber kami.
Pertama adalah teknik reading.
Menjadi tergerak lagi untuk bisa semangat melakukan booster.
Walaupun itu nanti juga akan menimbulkan beberapa hal.
Sehingga mungkin bisa saja ya sesekali bertemu kembali dengan.
Jadi kalau misalkan nggak diisi oleh Gus Imin, PKB akan ganti kendaraan, ganti mobil.
Namun pada masyarakat diimbau untuk tetap waspada.
Banyak orang tua yang membeli seragam baru bagi anak-anaknya yang akan kembali masuk sekolah.
Nah, sehingga kedua protokol kesehatan atau upaya untuk pencegahannya harus kita lakukan.
Di mana saya bersama dengan dua adik saya di kelompok kecil paling depan.
Oh, kita hanya merekomendasikan agar diatur agar tidak terjadi kelelahan karena durasi waktu yang panjang seseorang melakukan tugasnya.
Serta muncul jamur berwarna oranye yang bernama jamur Rhizopus menyelimuti permukaan sorghum.
Ada program yang di luar listnya.
Kita akan belajar bikin bumbu giling hari ini dalam segmen Sehari Menjadi.
Yang dulu kita heboh dengan monkeypox, umpamanya ya. Kemudian kemarin ada lagi yang hepatitis dan sebagainya.
Atau mungkin nextnya bisa jadi bupati atau apa pencapaian lebih tinggi lagi apa Mbak Putri? Rahasia.
BBM masih murah biayanya, kemudian faktor harga si motor BBM juga masih relatif sama dengan motor listrik yang sudah subsidi.
Karena mereka hanya membutuhkan pengeluaran ekstra untuk memastikan kesediaan bahan pokok.
Kan program pembangunan bukan hanya makan siang gratis kan, sama susu gratis gitu.
Bisa digambarkan kepada kami sekarang bagaimana kondisi bangunan di sekitar wilayah ini?
Nah, selain itu juga kita kembali lagi ya.
Masihkah atau sudah ada pengganti?
Ya, untuk pesan saya jangan lupa.
Ini hasil riset Indef tahun 2018 ya.
Kalau misalnya sebelum-sebelumnya ada sirine masih dibunyikan.
Kalau setiap hari takut kedengeran atau apa.
Bisa disahkan gitu ya.
Saat ini kami telah terhubung dengan Prinanda Rahba, seorang warga negara Indonesia yang sedang beribadah puasa di sana.
Atau tempat biji-bijian sorghum terbentuk.
Pengelola objek wisata menyatakan event paralayang paragliding akurasi series yang akan digelar memiliki tujuan.
Dan juga pengamanan data yang terenkripsi.
Meski pertumbuhan ekonomi di kuartal 4 2022 lebih rendah dari kuartal sebelumnya,
Semenjak pandemi, bisnis model cloud kitchen mulai merebak di Jakarta.
Kadang gue kalau udah di paint area gitu udah nggak lihat tim temen gitu biasanya.
Berarti kita punya yang namanya stok pemimpin nasional yang banyak loh.
Kita tidak boleh juga membuat
Ora. Ana kencange urung ana omahe.
Dan bagaimana caranya media ini untuk bisa membuat masyarakat ini
Ada kue lapis, nagasari, candil, hingga bubur sumsum.
Kapur itu kan membuat cepat ngembang itu, ngembang.
Jadi biasanya kita kalau kunjungan reses seperti ini, selain kita mendengarkan aspirasi dari masyarakat,
Mereka tidak mau jujur.
Kita mudah-mudahan sampai Telaga kita masih bisa santai-santai lah.
Guna meminimalkan risiko interaksi dengan ikan hiu.
Dengan adanya tax incentive ini bisa mendorong produser film.
Panganan yang banyak dipasarkan di sekitar kawasan wisata air Pengging Boyolali ini.
Pemimpin tertinggi pada saat itu.
Kebanyakan satwa di sini adalah hewan endemik Indonesia.
Loko ini pun berbahan bakar biosolar yang juga dilengkapi pendingin air.
Tidak cuma dari udara, Israel juga dilaporkan mengepung wilayah Gaza dari darat.
Demikianlah laporan yang disusun oleh Omo Bello dan Alexandra Jones untuk SBS News.
Jadi itu harus ada strategi yang jelas dari pemerintah, roadmapnya sampai dengan tahun 2024 nanti mau seperti apa kita.
Di Desa Bulusari dan Desa Cerme, Kecamatan Tarokan, Kediri, Jawa Timur.
Dan kemudian pengalamannya apa yang bisa didapat ternyata, Ibu?
Salah satunya melalui distribusi sembako.
Tepatnya di Sambal Bunik yang menjual 4 jenis sambal.
Menyeberang dari Pulau Siantan.
Dan bagaimana caranya kita menuju ke Jakarta.
Sukses menjadi pembuat kulit lumpia. Saat ini ia membuat sedikitnya 3.000 kulit lumpia setiap hari. Selembar kulit lumpia dijual seharga Rp500.
Ada 1.088 lapak pedagang di Pasar Cimol Gede Bage.
Nah, ini duduk diam itu melanggar tiga kebutuhan orang tua.
Betapa tidak politik terlanjur diasosiasikan sebagai pusatnya berantem, fitnah, hoax, korupsi, money politik, dan sebagainya.
Di satu sisi mengatakan tidak ada pembocoran.
Gulanya juga dibuat dari sorghum loh.
Karena sering terjadi modus magang ini.
Jadi kalau misalnya Mbak Naya lihat
Ada SR3. Nah, SR3 itu apa aja?
Ataukah dia melakukan aktivitas di tempat publik.
kalau saya memperhatikan indonesia pasar modalnya atau pasar sahamnya tetap akan ada koreksi atau penurunan
Dia itu juga pentingin kebutuhan kita.
Jadi saya sih melihat seperti itu.
Yang sebagai ganti dari.
Karena kalau kita lihat pertandingan-pertandingan yang dimainkan di Piala Asia ini.
Serta terdapat pendalaman dari Organisasi Masyarakat Anti Korupsi Indonesia atau MAKI.
Namun arahan mereka, kami sebagai relawan Mercy.
Dan yang spesial di sini yaitu adalah ceker tanpa tulang.
Kalau kita lihat ada beberapa hal yang kami lakukan.
Saya sepakat sebenarnya dengan adanya ini.
Itu yang jadi salah satu pekerjaan rumah yang pertama.
Dan juga tidak takut untuk dapat memberikan anggaran lebih banyak.
Sementara Pulau Tidung Kecil seluas 100 hektare.
Perusahaan yang telah menunjukkan solusi efektif untuk mengatasi limbah plastik dan mempromosikan sirkularitas dan dalam penggunaan plastik.
Dan ini menjadi salah satu momentum.
Hampir langsung ketika yayasan terbentuk.
Meski sudah ada pemberitahuan bahwa depo sampah tutup,
Kita akan minta ceritain lebih jauh nih.
Pendidikan, kesehatan, infrastruktur, dan juga lingkungan di wilayah sekitar daerah operasi Pertamina.
Charles Simabura. Sehat selalu Bapak-bapak.
Ya karena kayaknya udah terkenal banget kan untuk patah tulang.
kewajiban pilkada dengan baik itu.
Total konfirmasi mencapai 44.429 orang.
Juta rupiah. Berarti THR yang ia dapatkan adalah sesuai dengan ketentuan ini, yaitu prorata.
Kita yang nggak pakai telur pun ada.
Jalur masuk, jalur keluar yang memang pertama sempit.
Kalau dari saya sih jangan, kalau bisa jangan korbankan.
Yang insya Allah cukup untuk beberapa.
Pas dari Indonesia ke Taiwan gitu kan kayak.
Satlak. Nanti Pak Sekda setiap kondisi mau buruk.
Ya, istilahnya orang Jawa kayak gitu, Pak, biar semua ready dan antusias.
Kayak, "Heh, lu dapat dari mana?" gitu.
Yang Anda ungkap begitu ya.
Hidung tersumbat, nyeri kepala, batuk, sakit tenggorokan, dan demam.
Kalau ngelihat respon ini ya, gue nggak bisa mengeneralisir.
Yang berdampak pada membaiknya mobilitas masyarakat.
Dia taat pada hukum biologi.
Lalu kita kasih Cajun dan paprika powder.
Jadi sumur ini dahulu besar di
Kita akan ulas, kami kutip atau bersumber dari cnnindonesia.com.
Nah, artinya berarti sebelum
Warung ini buka mulai pukul 10 pagi.
Proses memilih universitas dan jurusan.
Hutan Bawean itu cenderung kering bebatuan.
Kemudian kemampuan mengajar dan untuk bisa menyumbangkanlah.
Dan memang kita melihat ada peningkatan kasus.
Baik, kita akan lihat bagaimana perkembangan terkait dengan kasus.
Kita bisa lihat bahwa Peduli Lindungi ini adalah salah satu yang sangat berperan ya.
Komitmen itu ya udah tuh, gue setia sama lo, lo setia sama gue gitu.
Nah, ini sebetulnya waktu sebelum video itu viral.
Kemarin saja tanggal 5 Juli ini ada sebanyak
Kira-kira ada ukuran waktu tertentu nggak sih, Mbak Vera?
Tak terasa sudah 3 jam saya berkeliling.
Pembatasan usaha sampai penghentian ataupun pembekuan usaha.
Untuk membahasnya sudah bergabung melalui sambungan virtual.
Makanya untuk ke arah sana.
Karena hanya butuh dari tanggal 3 sampai tanggal 20 Juli saja kita semua diam di rumah.
Seadil adilnya dan mempertimbangkan.
Jadi ditelepon suruh pulang ya pulang gitu Mas, sama orang tua.
Daunnya berwarna hijau tua dan sedikit mengkilap.
Tapi sering kali yang kita jeleknya nih, apalagi kalau warga negara Indonesia ya yang biasanya males jalan.
Jadi makanya sekarang kalau kita lihat metode sosialisasi itu sudah dibikin, dikemas dengan bahasa-bahasa yang lebih santai.
Karena lebih banyaknya banjirnya di Dubai.
Sehingga pada siang hari, cahaya yang masuk ke dalam areal masjid akan maksimal.
Seiring dengan perkembangannya, sorghum juga mulai ditanam di Pulau Jawa.
Ternyata di bagian dalam ini masih banyak mengandung air dan sedikit menggumpal.
Kemudian sampai federasi yang boyongan ke Qatar ini sudah sangat luar biasa.
Untuk menciptakan berbagai institusi yang bisa membuat pendidikan, kesehatan yang bisa membuat rakyatnya menjadi baik.
Dan seperti segala sesuatu, media sosial itu kan seperti pedang yang bermata dua gitu kan.
Yang tinggal di sini bersama sang istri Ida Ismail Nasution.
Yang penting masyarakat tenang dulu gitu kan.
Nah, tapi memang ini meng-highlight tantangan terbesar untuk bekerja.
Mas Yudi, bagaimana kemudian hasil pemeriksaan dari Firly Bahuri.
Yang tidak bisa mengintervensi di ujung.
Bisa jadi di situlah minat dan bakatmu.
Ada yang harus kita perbaiki. Jadi.
Untuk selalu siap menghadapi serangan ular secara tiba-tiba, sikap kuda-kuda adalah yang paling disarankan.
Tapi terus kemudian ketika work from home, akhirnya mereka menjadi tidak terlatih, dan ini juga tergantung pada beberapa orang yang akhirnya jadi terbiasa.
Atau kunjungi situs www.1800respect.org.au.
Apalagi terutama bulan Ramadan biasanya kan di keluarga.
Itu sebenarnya nggak ada. Itu sebenarnya unit link.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Tulung Agung, Jawa Timur.
Sebelum akhirnya nanti dibentuk jadi adonan kecil-kecil.
2024. Tim Liputan CNN Indonesia, Gianyar, Bali.
Suara yang diambil dari.
Saya melihat foto, salah satu foto di deklarasi.
Study tour, acara perpisahan, artinya kegiatan-kegiatan yang dilakukan di luar lingkungan sekolah.
Ya, jadi kalau kita lihat bahwa pada saat menjalankan protokol kesehatan.
Yang berikutnya mungkin ya tentunya saling mendukung semua lapisan.
Itu yang masih saya temui di laut, itu masih saya sering temui.
Salah satunya adalah sektor perdagangan.
Namanya anaknya sapi kan cari rumput kan ya, cari makan lah mungkin kemalaman gitu.
Sampai batas minimum seberapa, pemerintah itu jangan terlalu khawatir tentang masalah dropnya populasi.
Kita juga kalau lihat komen-komennya tuh variatif gitu ya.
Dan karena udah umur segini jadi makin memilah-milah sih.
Ini satu susun begini berapa banyak?
Dan banyak lagi lah kuliner-kuliner lain yang mungkin bisa dihasilkan dari.
Nah, setelah kami berlari beberapa detik, adik saya ini langsung mereka menyadari bahwa rekan-rekan kami masih di belakang.
Nadia juga berharap pria yang dinilai lucu dan sayang keluarga ini bisa menjadi imam yang baik.
Nah, jadi ini kita punya tugas.
Bahkan mereka sampai saat ini karena kondisi fenomena banjir yang biasa terjadi.
Di antaranya kurang tidur, pola makan yang buruk, kecemasan dan depresi,
Satu hal lagi untuk hal ini.
Sementara tepung beras ketan dan air adalah bahan utama grendul atau candil.
Untuk mencegah lonjakan jumlah kasus COVID-19.
Kadang-kadang kita memilih bank juga karena nomor dua adalah iklannya, Maggie ya.
Selain itu, masjid modern ini juga dibangun dengan sistem ramah lingkungan.
Bagi orang yang baru memulai olahraga di usia lanjut, disarankan untuk memulai dengan olahraga ringan terlebih dahulu.
Di tes DNA dari Museum Etnografi dan Kajian Kematian Airlangga.
Tidak menginjak terumbu karang.
Ketika jipang selesai dipotong, ibu-ibu yang bertugas untuk mengemas akan segera mengambil.
Uda Uni yang saya banggakan.
Aturan wajib PCR bagi anak dirasa memberatkan orang tua calon pengguna kereta.
Dengan salah satu ikon wisata yang terkenal, Puri Ubud, yang merupakan pusat kerajaan Ubud di pusat kota Ubud.
Spontan adalah tipikal supporter Indonesia.
Ini kesalahan besar dari DKPP.
Semakin meningkat. Dan itu yang saat ini terjadi.
Kita berdiskusi soal bagaimana tata kelola data, soal pendataan anak-anak yang ditinggal oleh orang tuanya.
Di tanah bisa sampai lebih dari 1 bulan.
Biasanya misalnya untuk bisa masuk ke dalam satu kelompok.
Gamesnya setuju nggak setuju. Nah. Oh iya iya.
Di sini, murai yang memiliki keahlian menirukan suara diajarkan untuk mampu berkicau dengan suara 5 hingga 10 burung berbeda.
Mengurangi stres orang. Terus ya macam-macam lah.
Yang dirawat juga sangat berkurang dari tahun 2019 yang lalu.
Sebelum ragam bumbu tiba di rumah Anda.
Jadi saya beli tali buat agar beli bahan-bahannya.
KPI yang juga menjadi komisi.
Bu Siti, lebih dari 1.000 mahasiswa mengaku menjadi korban kasus TPPO atau tindak pidana perdagangan orang dengan modus magang di Jerman, Eropa.
Sulcata dewasa termasuk petarung ulung.
Warna kerupuk yang menjadi lebih cerah menjadi penanda bahwa kerupuk sudah kering.
Lalu saya bilang, enggak boleh gitu, kita harus selamatkan diri dulu baru bisa nanti menyelamatkan mereka.
Jadi MC di sana. Cuma untuk foto bareng tuh.
Sesampai di kandang, kami pun menabur pakan yang disukai babi kutil Bawean.
Sehingga tadi memang sudah dikeluarkan statement.
Hampir di seluruh Indonesia mengalami hal serupa, banyak yang kelelahan dan akhirnya meninggal dunia.
Jadi secara simpelnya kita punya parabola terbalik ya.
Di Jalan Peneleh Gang 7 nomor 29 sampai 30.
Badan Pusat Statistik mencatat pada 2019, tingkat konsumsi susu di Indonesia hanya mencapai 16,23 kg per kapita per tahun.
Bentuk Candi Tikus yang mirip sebuah pertirtaan mengundang perdebatan di kalangan pakar sejarah dan arkeologi mengenai fungsinya.
Akhirnya kita berhasil naik boat.
Nah, namun di titik ini kita bilang, dalam memikirkan food security,
Dari situ kita belajar dari sosial media, artikel-artikel.
Sementara itu Sabtu siang salah satu pengelola parkir Warpat Puncak memastikan pungli terjadi di luar area tersebut.
Nggak ada yang utangnya serendah kita.
Lokasinya yang tak jauh dari Jakarta.
Nah, ini sanksi yang akan diterima perusahaan jika tidak membayarkan THR yang sudah ada surat edarannya.
Balasan Iran terhadap Israel beberapa waktu yang lalu disebut-sebut akan menjadi babak baru ketegangan Israel terhadap negara-negara Arab.
Kemudian yang istimewa dari menu ini mungkin Chef dibanding menu salmon yang lain seperti apa?
Dan membutuhkan perawatan lebih intensif.
Hancurkan gumpalan-gumpalan tepung tapioka dan jemur di wadah beralas bambu agar proses pengeringan berjalan lebih cepat. Masih agak basah ya.
Ternyata dikembalikan lagi sekarang menjadi pejabat bupati di Padang Lawas yang kebetulan ada tanah. Daerah Ya.
Jadi yang dia dapat itu berdampak untuk lingkungan.
Untuk melindungi bagian makanan di dalamnya, itu pastinya.
Wisatawan tinggal meneruskan 15 menit pendakian menuju puncak.
Defisit kita bisa di atas 3%, tadinya tidak boleh di atas 3%.
Seperti pada saat umat muslim menjalankan sholat tarawih.
Jadi debit air yang sebelumnya di kantor tempat saya berdiri ini.
Baik petaninya maupun ibu-ibunya.
2024 adalah tindakan yang sudah sesuai dengan konstitusi.
Benefit apa sih yang akan kita dapat atas premi yang kita setor setiap bulannya?
Jadi kan menyeimbangkan kedua hal ini sebuah tantangan yang menurut saya dihadapi oleh semua regulator di seluruh dunia gitu.
Sementara pria Uni Emirat Arab dan Oman memakai kandura, sejenis gamis yang tidak berkerah.
Atau di mana pun Anda mendapatkan podcast Anda.
Yang dia itu sedang berperkara.
Pertama, dilakukan di Indonesia.
Jadi, tapi bukan berarti kita tidak waspada.
Karena dicurigai menggunakan bahan kimia dengan dosis yang tidak sesuai.
Kemudian Indonesia diperkuat 6 pemain yang tampil di luar negeri.
Sambil jalan kami selesaikan.
Dalam video yang diunggah di akun Instagram Polresta Surakarta.
Banyak yang merasakan manfaat dari apa yang dia kerjakan.
Tapi nggak ada resistensi tuh, Bang.
Gak cuma lewat virtual terus-terusan gitu.
Dari sisi gejala, kemudian juga kecepatan transmisi atau penularannya dengan subvarian yang pernah ada yang sebelum-sebelumnya.
Sebagai sesuatu yang asing sekali.
Ada yang mengatakan bahwa ini sebuah salam perpisahan dari presiden ke-8 kepada presiden sebelum-sebelumnya.
Itu memakai teknologi begitu.
Nanti kami akan dapatkan lokusnya dengan pasti.
Juga menjaga tradisi adu ketangkasan, simbol satria.
Juga banyak nih asuransi pendidikan buat anak.
Selain di res area Tol Cipali kilometer 166, hotel serupa juga ada di res area 164 Tol Cipali arah Jakarta.
Ini adalah dampak dari long COVID yang diderita oleh anak?
Kalau ada babi yang besar itu tidak bisa untuk membunuhnya.
Ini pagi hari dimulai dari yang hijau-hijau karena kita lagi nyari makan dulu buat si kura-kura.
Kesiapan perempuan dan laki-laki ketika mereka yakin untuk menikah.
Sehingga kita meyakinkan bahwa mereka masih memiliki akses kepada capital.
Oke, tapi dari pantauan dari Kementerian Kesehatan melihat apa yang terjadi saat ini,
Jadi perlu ada gebrakan.
Sore ini kita akan membahasnya dengan tim hukum TPN Ganjar Mahfud, Maqdir Ismail.
Dan kita tahu juga bahwa dari KPK sendiri mengatakan atau Dewas KPK yang bersangkutan pernah mendapatkan sanksi etik juga oleh Dewas KPK.
Menua dan memasuki fase lanjut usia menjadi siklus alami yang harus dilalui.
Terus salah satu kategori juga yang tadi aku juga tertarik soal food security-nya ini.
Kita dihadapkan dengan kondisi.
Menghindari perilaku seks menyimpang dari calon pasangan.
Terus dalam proses pembuatan undang-undang itu kita sudah bertemu dengan beberapa akademisi gitu.
Kalaupun nggak ada, nggak mungkin ada yang dicopot sekarang.
Yang bisa diakomodir untuk
Ah. Tapi masih ada rintik. Welcome.
Cukup masukkan ke dalam air panas lalu aduk hingga mengembang.
Sebelumnya, sawah seluas sekitar 4 hektar ini ditanami padi.
Kental manis itu kan lebih
Bermain di wahana ekstrim sepertinya seru juga nih untuk mengisi akhir pekan Anda bersama keluarga dan teman-teman.
Alhamdulillah udah dapat dilokalisir.
Beduk ini diyakini seumur dengan masjid tersebut.
Ada waktu sendiri gitu buat latihan kayak posisi kita masing-masing gitu.
Gue gak ada kepikiran gue pindah ke negeri sih ya.
Perlawanan kelas, kalau kayak Persija tuh perlawanan kelas lah itu.
mengikuti perusahaan masing masing dan mereka mengikuti undang undang atau mengikuti perusahaan masing masing
Sehingga orang-orang lebih prefer mereka daripada menjual motornya misalnya tapi konversi gitu ke motor listrik gitu.
Atau Dinas KPKP DKI Jakarta.
Meski ada sejumlah sekolah burung murai lainnya.
Karena mengingat kita tahu ada 3 epidemi, bahkan 2 pandemi yang dipicu dengan undiagnosed.
Kalau terkait dengan push dan pull factor tadi seperti yang Mas Ardi sampaikan.
Tetapi ini kan serapannya hanya 12%.
Gimana politik domestik dari Iran dan Israel.
Karena hal ini akan mempengaruhi pendapatan para pemandu wisata termasuk dirinya.
PLBM Indah Lestari juga rutin membersihkan pantai.
Pemudik dari arah Banten ataupun juga Jakarta biasanya singgah di rest area kilometer 57 ini untuk beristirahat.
Content creator juga yang suka bagiin informasi soal seksual.
Karena pada saat itulah tongkat wali ini bisa kecabut dan airnya keluar.
Jadi sarapannya Pak Heru pagi-pagi karena saking sibuknya udah mulai jam 7.
Provinsi ini diatur sendiri oleh sekolah bersama-sama dengan perusahaan tour gitu ya.
Karena bisa saja menimbulkan gelombang baru COVID-19 nantinya.
Semakin level skenario paling rawannya.
Harusnya kalau kita bicara pertumbuhan ekonomi.
Setelah itu segera cetak jipang ketika masih panas.
Apa nih Pak harapan dan juga pesan kepada masyarakat?
Kan tadi kan kita bilang kita cuma bisa meramal ya.
Kalau kita lihat di US kan Donald Trump seperti itu.
Ya, jadi aku kalau ditanyain sama aku yang paling dikangenin apa,
Masjid Tuo Kayo Jawo berada di Nagari Batang Barus,
Ada program gitu sih, program kayak buat ngedein badan gitu kan.
Untuk yang pecinta manis, ini enak banget.
Gimana kemudian biar bisa ada di tengah-tengah?
Di China terus di beberapa negara di Eropa itu.
Ini bagian dari kegiatan Anambas Foundation.
Adapun dari tahun ke tahun kasus kebakaran pada bulan Ramadan cenderung mengalami peningkatan.
Itu merupakan industri nomor 2 in terms of polusi terbesar di dunia.
Waktu kemarin pandemi lagi parah-parahnya, kita tetap bisa berdiskusi walaupun via Zoom.
Kita agar terhindar dari penyakit yang baru ini.
Baik, baik. Kita berharap.
Ini loh dari BMKG cuaca begini, curah hujan tinggi.
Ini adalah bentuk eskalasi yang konflik sebelumnya hanya terjadi di
Apa yang kemudian seharusnya dilakukan pemerintah dalam hal ini Kemendikbudristek untuk mencegah kejadian serupa berulang, Mbak Siti?
Lonjakan memang belum, saya belum bisa memastikan sekarang ya.
Karena kan kami di Partai Golkar juga.
Wisata religi di Surabaya biasanya identik dengan ziarah ke makam Sunan Ampel di kawasan Kampung Arab Ampel.
Pasar keliling yang saya temani dalam segmen Sari Menjadi kali ini.
Karena namanya manusia kan pasti punya perbedaan gitu.
Nah, umat Hindu dan juga Muslim Sasak di Desa Lingsar ini sudah memiliki kesepakatan ya.
Akibat penebangan kayu dan agrobisnis.
Nah, itu jadi satu challenge aja sih.
Ya, mostly anak-anak, mostly di bawah 5 tahun, ada juga di bawah 10 tahun, amat jarang di bawah 16 tahun, tidak ada yang di atas 16 tahun.
Harga tiket udah beda. Kalau nonton timnas kayaknya udah ratusan ribu ya paling paling murahnya.
Gubernur Provinsi Jawa Tengah, Kementerian Agama, Kemenparekraf,
Limbah cangkang dan limbah masker itu kita kelola menjadi batako seperti itu, sehingga dari yang terbengkalai menjadi bernilai.
Bagaimana kita harus melakukan pencegahan, kontrol masing-masing.
Mbak Ira, kalau kita bicara mengenai salah satu yang menjadi concern adalah mengenai penggunaan bahan bakar fosil.
Sejauh mana Migrant Care mengetahui kasus ini?
Di antaranya Madura for the World, batik bermotif pucuk rebung yang dibuat dengan paduan ornamen wastika yang menjadi ciri khas negara Tiongkok.
Karena salah satu poin yang kemudian menjadi pertimbangan dari Dewas KPK adalah Firly tidak transparan dalam mengungkap dan juga menjelaskan LHKPN tadi.
Ada banyak cara untuk menikmati.
Itu yang bisa juga berkontribusi.
Tidur sekalipun kita bisa tetap terhibur ya.
Dengan kami di CNN malam hari ini.
Dengan anggota tim kami adalah.
Dan dia cerita gitu soal kesulitan gaji, THR dan segala macam.
Nah, misalnya contoh pertama digital transformation.
Itu mereka mengkonfirmasi terhadap pemilik rumah tersebut.
Sejak tahun 1950 itulah kemudian sosis beduk dikenal masyarakat luas.
Menabung itu adalah naruh uang di tabungan di bank.
Ini karangan lah, apa fabrikasi lah segala macam. Tapi iya, tapi nyatanya juga kena juga.
Jadi kita kupas dari
Di antaranya SARS-CoV-2 di dalam situ.
Untuk membahas revisi Undang-Undang Desa.
Kalau sejujurnya kalau nonton lebih seru pertandingan liga.
Pasangan presiden dan wakil presiden terpilih.
Kita punya harapan besar untuk Garuda Muda Indonesia yang akan bertanding.
Rencana pemberian lencana penghargaan ini sebelumnya sudah ramai di media sosial.
Dan ada satu korban narasumber gue yang bilang.
Ada baru tahu kayak gitu?
Ataupun juga perekaman geolokasi.
Kunjungi Lombok seperti apa.
Bagaimana dengan pendataan dan juga perlindungan terhadap.
Dan Sintayong juga bisa terus meningkatkan kualitas tim nasional kita.
Biasanya kalau sahur sih yang gampang-gampang aja sih, paling nasi telur dadar.
Nah, tapi ini harus di cross check juga dari masing-masing wilayah gitu ya.
Penyerapan pasti ada, tapi apakah itu seimbang dengan pertumbuhan ekonomi?
Hal yang dipilih berujung tak seindah impian semula.
Setelah mendidih, dia diupayakan bagian daunnya hancur dengan alat ini.
Ini dia Yishang atau dikenal juga dengan istilah Yusheng.
Seminggu dua kali. Apa yang membuat kemudian sering sekali ke sini?
Dengan jalan perlahan ini, Anda akan disajikan pesona pemandangan alam Gunung Merbabu, Gunung Telomoyo hingga Danau Rawapening yang membentang luas. Kita perlu melakukan catatan
Menurut Suhanda, orang lebih banyak mencetak dan laminating sendiri sertifikat vaksin.
Itu kenapa nggak diangkut saya lewat sana?
Kemudian dugaan terkait dengan bertemu dengan penyelenggara negara.
Menu favorit bestsellernya itu biasanya kalau makan siang.
Ini harus betul-betul diatur sedemikian rupa.
Bisa gak gue sebagai orang Asia?
Ya, mungkin selain kendaraan, selain tadi insentif udah diberikan, tapi juga mungkin dari segi bahan bakar minyaknya ya.
Laba bersih ini diperoleh seiring pendapatan perusahaan yang meningkat 60,3% dari sebelumnya 19,38 triliun rupiah menjadi 31,07 triliun rupiah pada 30 September 2020.
Ayo kita coba wahana ekstrim yang ada di BSD.
Sampai ke Karangbongko ya.
Kalau saya lihat ya, ini kan beliau menyebut diri dan bertindak sebagai.
Narasumber yang tentunya pastinya kredibel.
Mempromosikan literasi sebagai kekuatan untuk membentuk suatu masyarakat yang lebih melek huruf merupakan salah satu dari tujuan Hari Literasi Internasional.
Selama 3 hingga 4 semester.
Staffnya kami tuh bawa sistem pengaduan itu, beliau ngisiin, tak tak tak tak tak, terus diterusin.
Pemerintah berkeinginan menjadikan Indonesia berdaya saing di antara negara kompetitor.
Nggak berani gitu, pasti kena kualat segala macam gitu.
Kalau dari masyarakat rata-rata, masyarakatnya berasal dari ekonomi ke bawah, yang paling bermasalah adalah sanitasinya kemudian.
Bagaimana kegiatan dari Yayasan Anambas ini sendiri.
Lu ngapain suruh gue cek-cek gitu.
Inilah tahapan yang harus ekstra hati-hati agar cetakan batiknya tidak rusak.
Untuk terlepas dari tekanan-tekanan.
Ada beberapa dari netizen.
Yang munculnya justru bihun.
Prof, Anda sudah menyebutkan soal adenovirus 41. Seperti apa karakteristik virus ini, Prof, sebenarnya?
Bahkan Mahkamah Konstitusi sendiri secara
Selama memimpin di Kabupaten Tangerang.
Kalau di tempat aku sih kayak gitu ya rata-rata gitu.
Juga ritual yang dilakukan antar umat beragama.
Jadi kayak kerupuk biasa, bukan kerupuk Padang.
Satu dari pemerintah pastinya.
Inilah jalan yang saya pilih.
Harus dijaga. Jadi memang.
Ketika penerapan undang-undang tersebut.
Tapi kan di situasi komunikasi teknologi yang serba tersedia.
Zona industri musik komersial.
Tempat pertama yang akan kami kunjungi adalah Gado-Gado Bu Bambang.
Di kolam berair jernih ini hidup ikan yang disakralkan oleh warga.

Saya membayangkan misalnya habis dia datang ke candi.
Juga hal-hal lain seperti informasi tempat vaksin.
Baru terungkap bahwa itu kelalaian kepolisian gitu.
Kemudian yang kedua, kemarin pun ketika Pak Firly meminta pengunduran diri.
Kadang kita tuh jadi ngelihat pasangan kita secara berbeda gitu.
Itu film yang sangat bagus ya untuk.
Baik, closing statement, silakan Pak Doli dan juga Pak Azai, singkat saja.
Pokoknya disabilitas lah, kategori disabilitas. Karena banyak sekali saya lihat terjadi kasus-kasus kekerasan.
Eits, tapi sebelum itu, kiper harus menyiapkan pakan tapir dulu ya.
Karena memang betul-betul nggak ada abu dan kabut asap hasil letusan itu tidak terlihat dari jalur.
Mayoritas pasien yang terkonfirmasi positif merupakan orang tanpa gejala.
Saya teringat kepada evolusi tim nasional kita.
perolehan laba bukit asam melesat satu ratus sepuluh dari periode yang sama
Listrik lagi, berarti investasi lagi gitu untuk UMKM ya, Pak ya.
Jadi yang dua di belakang ini pertama menenangkan adik-adik yang di bersama mereka.
Di satu sisi kita perlu membangun budaya tersebut.
Ini harus mengirimkan alasan juga kenapa ibu layak terpilih gitu kan.
Perhatikan ragam nutrisi yang terkandung di dalamnya.
Iya, Mbak Indira, lalu ada yang menarik lagi mengenai kebijakan pemerintah untuk berencana mengatur setiap satu kartu tanda penduduk atau KTP bisa digunakan untuk satu pembelian unit motor.
Prime Minister Netanyahu ini punya masalah legal formal, dia kena beberapa kasus, dan dia butuh immunity dari posisi Prime Ministernya.
Dan bagaimana langkah selanjutnya setelah penemuan cadangan migas baru ini, Pak?
Dedikasi Rohani dalam mewujudkan lahan produktif.
Itu sebenarnya sudah ada persetujuan daripada pengguna.
Danau Toba Rally 2022 berlangsung di lintasan hutan tanaman industri TPL Aek Nauli, Simalungun, Sumatera Utara.
Karena udah nggak sesuai sama ekspektasi, besoknya tuh karena kita takut ya.
Sejumlah pekerja yang bekerja di kawasan Benhil mengaku senang dengan berbagai pilihan yang memanjakan mereka.
Dan orang pribumi sini ya.
Dan itu kita kebobolan.
Dulu mungkin kita anggap bahwa oh, yang sering ngomongin tentang seks tuh laki gitu.
Suku Sasak dengan ragam tradisi yang dimilikinya menjadi cerita tersendiri.
Kasus COVID-19 kembali meningkat tidak hanya di Indonesia, kenaikan kasus juga dialami oleh negara tetangga Malaysia dan Singapura.
Potensi cuan bisnis ini bahkan membuat sejumlah orang menjadikan barbershop Asgar sebagai peluang bisnis untuk meraih cuan.
Untuk sementara yang ada itu kan masalahnya kan ini dibundling dengan aparat kan. Ya tadi aparat.
Udah kayak gak bisa mengkotak kotakan gitu.
Itulah saya pikir penyebabnya.
5 kilo berarti 75.000 segini.
Nah, kemudian paling lambat yaitu 7 hari sebelum hari raya keagamaan itu sendiri.
Seperti di Waduk Jati Gede ini.
Yaitu pada Sabtu dan Minggu 24 dan 25 Juni 2022.
Serta hari Tasyrik atau hari ke-11, 12, dan 13 pada bulan Zulhijjah menurut kalender Islam.
Jadi kayak misalnya contoh tahun lalu ketuanya ASEAN tuh.
Bukan hanya wakil DPR aja, tapi ternyata belum sampai 30 udah menjadi politisi.
Karena menurut informasi yang kami dapatkan dari Pak Hashim sendiri mengatakan ada 70.
An instant alert is sent to the SharkSmart.
Ya mereka pendekatan banyak kan lewat.
Pada usia 35 tahun atau Financial Independent Retire Early.
Pengeluaran pemerintah itu harus untuk hal-hal yang produktif.
Bahwasanya selama seminggu ini memasuki bulan suci Ramadan.
Kalian tahu nggak sebenarnya Abdul Haris itu dulu udah pernah kena
Salah satunya res area kilometer 57 Jalan Tol Cikampek ini.
Kemudian poros Nasdem yang mengusung.
Yang membuat seorang pelaku terpikir untuk.
Dan jumlah sekolah yang akan melakukan PTM akan terus bertambah.
Zat zat yang sebenarnya bisa merusak biota laut.
Nah, ini bicara apa aja? Pertama, net zero leader.
Dia juga merupakan komandan utama dalam Kompleks Defense.
Dito begitu ya, sejalan dengan bulan Ramadan ini.

Udah siap belum nih Pak dengan hal-hal seperti itu, Pak?
Jadinya liburnya kayak libur libur kayak libur gede aja.
Dulu kena hujat 1 tahun apa 2 tahun lalu.
Berarti kalau bener-bener nggak matang banget, mau diaciin pun nggak akan bisa padat ya?
Itu naik luar biasa tinggi dari 2020 ke 2021.
Untuk meningkatkan kesadaran akan pentingnya mengonsumsi susu di Indonesia,
Rian Fernando, Dwi Agung Yuliarto, Kediri, Jawa Timur.
Dia lebih puas kira-kira gitu.
Lalu lintas menuju puncak Bogor, Jawa Barat pada Natal mengalami kepadatan akibat dampak penerapan aturan ganjil genap.
Khususnya untuk yang booster ini, Mas Dugi.
Terlebih, setelah Idul Adha, ada banyak acara di desa termasuk pernikahan.
Oke, tergantung dari mana kita melihatnya ya. Kita bisa melihat itu sebagai mimpi politik atau politik mimpi. Gitu ya.
Ada jangka waktu deposito dan juga sebagian besar tidak jatuh tempo dalam waktu dekat.
Dan jarang-jaranglah kita bisa melihat sosok perempuan yang tangguh seperti beliau.
Tersedia fasilitas dan bahan untuk pembersihan dan disinfeksi.
Yang kedua, makan minum yang cukup.
Habis itu dia minta temannya untuk main suling.
Ya, untuk tantangan sekarang sih kita belajar balance ya untuk beginner, kita beginner basic ya.
Lebih cocok untuk ditanam di pantai berpasir.
Golkar dan teman PAN. Mudah-mudahan bergabungnya Partai Golkar dan Partai PAN.
Jadi pertama harus bangga. Kenapa?
Dengan variasi menu lauk yang dimulai dari harga Rp3.000 sampai Rp16.000.
Nah, kita di sini akan melihat beberapa kegiatan.
Deterrence. Independent testing of some commercially available products during and since the Sharkmatic.
Produksi Bu Mariamah, salah satu penjual bubur Madura legendaris Surabaya sejak tahun
Waktu pembayaran rata-rata telah meningkat dari 7,3 tahun menjadi 9,5 tahun pada tahun 2020.
Alun Trisambodo yang bernilai fantastis.
Idul Adha juga mereka sebut dengan Hari Raya Raja.
Bakmi terbuat dari tepung terigu dan biasanya cenderung berwarna kuning kecoklatan.
Baik dari barrier luar sampai barrier dalam.
Ini juga masih terendam banjir.
Satu lubang bisa diisi 5 hingga 10 bibit mangrove.
Kita sudah usulkan juga usulan tambahan.
Satu kuali besar bisa menghasilkan 50-60 kaleng cincau hitam.
Terus ya enak aja gitu, emang suka.
Umat Buddha dan Hindu di seluruh dunia kini bisa mengunjungi keempat candi tersebut.
Yang kecil juga ada bisa jualan lewat e-commerce dan segala macam.
Dari sini juga dia mendapatkan banyak murid yang nantinya akan membantu dia untuk berdakwah.
Saya ingin melihat dari sisi yang sebaliknya sebagai politik mimpi ya.
Apakah ini yang membuat
Kami dari PB PGRI tentu juga bisa memahami karena tujuan yang dipakai.
Tapi kalau misalnya tadi Mbak Elsa bilang.
Dianya jadi fokus makan, kitanya mandiin gini, bersihin.
Celupkan ke dalam air dan segera tutup titik api.
Mulai dari kerang sambal hijau, liwet rebon, hingga ayam kemangi.
Ada apa tadi, tax sustainability.
Tapi kita hari ini mau lihat yang lebih heboh lagi, yaitu ibu-ibu bikin keripik katanya.
Menjahitnya kemudian mereka akan disalurkan.
Di gurun, kura-kura ini bisa menyatu dengan pasir karena cangkang dan kulitnya berwarna coklat kekuningan, serupa dengan warna pasir.
Dari sini kami pun mengetahui ternyata.
Jadi kalau melancong ke Kampung Rambak di Kecamatan Bangsal, Kabupaten Mojokerto, Jawa Timur.
Sesuatu yang big deal ya buat mereka.
Jadi di ensemblekan, dimainkan bersama-sama.
Kebun miliknya seluas sekitar 2 hektar yang juga dirusak babi terpaksa ditanami kayu.
Jadi kalau nggak olahraga, sama dengan Sama dengan kita nggak sikat gigi, rasanya kok ada sesuatu yang nggak nyaman gitu ya. kita nggak mandi, kurang,
Ada netralitas kan di situ. Ada.
Misalnya informasi bobolnya surat-surat rahasia ke presiden.
Kandang dengan penjagaan ketat dari kiper.
Apakah memang seorang pimpinan KPK atau seorang penyidik itu gampang sekali untuk bertemu dengan pihak yang berperkara di lapangan?
Melibatkan semua stakeholder dan memastikan bahwa.
Saya kira partai politik tidak akan bisa mengabaikan kedua faktor penting itu.
Ini yang spesial ayam gorengnya.
Saya mikirnya sempat kerja di Pasar Turi.
Kalau yang dulu itu kalau naik kan sebelum naik itu sudah diberitahu.
Kalau misalnya makanannya masuk ke saluran paru-paru itu bisa membahayakan ya Pak ya.
Dalam sehari diperlukan 30 kg pepaya dan 20 kg pisang.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Bahkan Nur kini sudah merogoh jutaan rupiah untuk biaya penyembuhan.
Untuk mendapatkan pakaian bermerek dengan harga yang miring.
Baik itu di Indramayu maupun di Bekasi.
Namun, reshuffle kabinet hingga hari ini belum kunjung terjadi.
Ya, 600 ribu dapat apa, Mbak?
Dan kita juga kembali nanti dari seperti.
Sudah ada perhitungan dan takarannya. 17.
Sambil mencoba menjaga keseimbangan, sesekali saya menoleh ke belakang karena khawatir ada barang yang jatuh.
Nah, properti ini saya pikir kalau kita fokus betul-betul.
Menggunakan kamera 360 derajat.
Misalnya mungkin tadi kalau untuk kesehatan kan tadi sempat ngobrol Bang.
Ya kita nggak bisa dapet treatment yang paling baik buat kita itu.
Tapi mungkin untuk yang adik-adikku atau yang di bawahku.
Ini harus dibuat seulen mungkin.
Kalau jalan-jalan ke Semarang, Anda tentu tidak lupa membeli lumpia sebagai oleh-oleh.
Dan sesuai tren, jasa penyewaan baju ini lebih ramah lingkungan.
Aspek testing tracing ini. Jadi
Cuman memang tantangannya tadi lebih ke SDM ya.
Fungsi pengawasan terhadap lembaga pengawas ini juga gitu.
Para pengunjung diwajibkan untuk menunjukkan kartu vaksinasi dan juga KTP.
Mampu menghabiskan 10 ekor kambing.
Kondisi pandemi, kemudian terdampak dengan persoalan ekonomi, pekerjaan mereka.
Yang ketiga adalah bumbu dasar kuning.
Di luar SARS-CoV-2 itu menurun.
Arahan. Loh, saya bilang yang tahu persoalan itu kan Anda.
Izinkan saya berterima kasih.
Ya, seperti tadi malam, saya bagi waktu 1 jam antara jam 8 sampai jam 10 lah.
Jadi menurut saya ketika misalnya penyidik Polda Metro Jaya tidak menangkap Firly.
Menyembur. Dikhawatirkan Mas habis cakar-cakaran sama
Ini bisa tur keliling Purwakarta kalau Mbak Naya mau.
Tapi ada himbauan untuk tetap.
Untuk belum kita utik-utik.
Adonan, mencetak, memasak, hingga menjemur. Dalam sehari, Rasim bisa membuat 125 kg kerupuk mireng.
Oke, saatnya aku mau coba e-bike dulu untuk mengelilingi wahana BSD Extreme Park yang ada di sini.
Ternyata tiba-tiba karena menang misalnya waktu itu.
Dan juga menjadi negara yang makin maju.
Khususnya untuk East Pondok Aren dan East Akasia Cinta.
Jadi kan kayak gitu udah bisa menjadi salah satu pancingan topik kan.
Kalau dengan era sosial media ini kita bisa melihat lah ya, setiap ada isu yang hangat gitu dibahas di DPR.
Jadi ini merupakan isu-isu yang khas kelas menengah.
Yang di-create dari hilirisasi industri tadi.
Masyarakat adat Sasak menganggap adu ketangkasan ini sakral.
dan mengkomunikasikannya dengan pihak pihak yang berhubungan dengan beliau
Apakah berpengaruh dengan kepuasan diri pada akhirnya?
Politisi muda menjadi oase di tengah gurun yang tandus.
Bertentangan secara moral, secara hukum, dan secara konstitusi.
Selain sade, Desa Lingsar juga masih mempertahankan adat dan tradisi tempo dulu.
MRT sama di bus aja, kayak di tempat-tempat publik.
Mereka bisa kita optimalkan lah untuk menjadi.
Karena selama ini kan Bali mungkin.
Inilah suasana lempar jumroh dari jemaah haji asal Indonesia.
Ada yang belum naik, ada yang sudah naik.
Dan kita perjuangkan supaya bisa terwujud.
Cuacanya indah atau tidak, bagus atau tidak, karena kan sempat mencapai puncak ya, Bebe.
Selama aku kemarin kampanye gitu misalnya.
Ketika kita sudah memasuki dunia digital ya.
Sejak pagi tadi kami pantau sekitar pukul 7 tidak henti, hampir bisa dibilang tidak berhenti masyarakat ini berlalu lalang hendak bekerja seperti itu.
Bagaimana dengan pertemuan antara anak-anak presiden ini?
Nah, untuk DKI Jakarta ini kita memang merekomendasikan.
Tepatnya di lokasi yang kerap dilewati babi.
Selain terjun di dunia politik, sebagai anak muda nih, sehari-harinya ngapain aja sih, Mbak?
Yang diberikan kewenangan untuk menyelesaikan perselisihan hasil.
Dokter spesialis ortopedi Dr. Jackie Chandra mengatakan,
Keseluruhan dari kesaksian yang telah disampaikan oleh setidak-tidaknya ada 3 saksi ahli yang kami sudah periksa hari ini.
Anggota KPPS dan lain sebagainya ini, Pak?
Mereka telah menerapkan konsep frugal living sejak awal menikah 12 tahun lalu.
Dan diperjuangkan oleh PSI.
Harus hati-hati karena takutnya kalau terlalu kencang juga masuknya ke
Tapi emang cukup cerdas juga Indonesia.
Itu juga menjadi hal yang harus diperhatikan.
Lalu dijual dan dikonsumsi.
Yang tumbuh di dalam masyarakat pada hari-hari ini.
Sebenarnya cukup baik ya. Bagaimana kemudian.
Makanya kami bikin beragam kegiatan.
Jadi kalau teman-teman nggak siap dengan fluktuasi, mungkin untuk sektor batubara ini kecil aja dulu, diamati dulu aja.
Beberapa desain batik akan tampil dengan memadukan ornamen yang menjadi ciri khas negara-negara peserta.
Sedikitnya 20 rumah di kampung ini setiap hari mencetak puluhan ribu kulit lumpia.
Usia di atas 60 ya, lansia lah ya.
Jadi yang lain sudah pelayanan normal, yang satu lantai tetap kita peruntukkan untuk COVID.
Dan kalau kita bisa membuktikan pada dunia bahwa Indonesia pemilunya ini begini.
Kayak libur per semester gitu.
Untuk mewajibkan setiap perusahaan mengisi data atau profil perusahaannya agar bisa diseleksi.
Walaupun melambat jika dibandingkan dengan pertumbuhan triwulan 3 tahun.

Lalu apa sih sebenarnya yang disebut cloud kitchen itu?
Hal ini diungkap perencana keuangan Novrita Savitri.
Nasi minyak sudah eksis keliling kampung sekitar Dinoyo sejak 2000.
Itu yang kayak perasaan itu sih yang aku pengen dapetin, reassurance gitu.
Ngelihat bagaimana gerakan yang dibuat oleh Anambas Foundation.
Dan dalam satu hari nih, rumput ini dicacah sebanyak 90 kg.
Ya, keseharian kita kayak flu gitu.
Ken sering diajak tetangga membuat konten YouTube.
Masih sering, ini kita di kafe nih Mbak, nongki-nongki juga nggak sih?
Ya, selamat pagi Mas Ferdi dan Mbak Dea.
Ini menarik ya, karena memang sempat viral video Yusuf Mansur.
Baiknya jipang terlebih dahulu diangin-anginkan agar mencapai suhu ruang.
Nah, itu adalah sebuah kebiasaan baru yang diakibatkan dari pandemi.
Untuk orang bisa percaya lah gitu sebagai wakil rakyat.
Sehingga udah bukan sesuatu yang baru lagi ya buat mereka.
Atas waktu dan juga insight Anda, Mas Nino.
Yang bisa dipanen nih? Biasanya itu kalau satu rak.
Terus juga kebetulan sebelumnya juga ada temen juga di sini, jadi udah ada kenalannya nih gitu. Jadi ya udah deh, pilih kota ini aja gitu.
Beberapa petani sawit di daerah Padang Lawas tuh teriak.
Sadono Irawan, operasional waterbombing pada Senin dan Minggu kemarin.
Apalagi PCR itu kan lebih dari sekali kan, masih ke tenggorokan, ke hidung.
Kalaupun tidak ada, maka beliau mencari.
Ketika pesanan meningkat pada Ramadan, tempat ini biasanya memproduksi cincau sebanyak 4 kali.
Nah, makanya kalau misalkan sekarang mau punya anak, ya udah mulai belajar juga lah bagaimana menyampaikan pendidikan seksualitas itu.
Itu long term, tidak short run seperti makan siang gratis dan susu gratis.
Atau mungkin bukan bekerja saja, hidup Hidup di sini. Hidup di sini.
Yang dari tadi pengen saya.
Akhirnya itu kan jadi bencana baru ya kan.
Ada mungkin ratusan bahkan sampai bisa ribuan kasus.
Namun, terdapat sejumlah faktor yang dapat membuat seseorang beresiko mengalaminya.
Selalu saja ada peziarah yang kemudian yang meluangkan waktunya 10 menit berdoa di makam Sunan Bungkul.
Berarti dinamika setiap titik itu, setiap lokasi berbeda-beda.
Salah satu sentra penanaman sorghum berada di Jawa Timur.
Si Ko Edwin itu cuma nyalurin lu doang ke Taiwan?
Yang mengalami permasalahan kulit akibat menggunakan produk perawatan kulit wajah.
Maka dua dukungan yang dilakukan pertama adalah dukungan terhadap kebijakan yang berpihak pada persoalan tersebut.
Nah, seperti tadi, jadi pakai trouser dan sepatu sudah dijadikan satu.
Yang sudah kita sangrai atau wijen sangrai. Nah, ini dia onigiri telur teriyaki.
Jadi kalau nggak biasa kayak saya ini jadi sedikit sakit ya karena kena air panas ya.
Nah, dalam membuang mayat atau jenazah ini, salah satu tujuan pelaku adalah menghilangkan identitasnya.
Jadi kebutuhannya dari masak sampai pagi sampai sore butuhnya 8.
Kalau ruang fiskalnya kecil kan kita sesak nafasnya kan.
Terus kemudian ikan-ikannya juga lumayan baik ya Mas ya, bagus.
Pemerintah setempat tidak menutup kemungkinan keju mozzarella akan menjadi salah satu alternatif buah tangan khas Kota Batu di tengah tingginya produksi susu.
Untuk anak-anaknya, untuk keluarganya, terutama orang tua.
Perkiraan sekitar kalau kurang lebih kalau ukuran besar, kalau besar itu ya kurang lebih 200-an.
masjid tuwakayujao kini masuk sebagai cagar budaya
Aku nggak bilang semua cowok kayak gini dan nggak ada cewek yang seperti ini ya.
Jadi misalnya kalau saya sudah.
Yang varian-varian mengerikan itu masih ada.
Dan sebenarnya ada persiapan sendiri nggak sih dengan Pak Ketum, dengan semua anggota Golkar ya? Ya.
Untuk peningkatan kualitas SDM.
Mengusulkan didirikannya sebuah pendopo yang bisa menampung kurang lebih 100 orang untuk beribadah.
Nah, sekarang lebih parah lagi ketika kita masuk dalam digitalisasi. Memang pandemi kemarin kan mempercepat, salah satunya blessing dari pandemi itu adalah kita mempercepat proses ke arah digitalisasi gitu ya.
Menurut Tony Wagei, Eksekutif Director Indonesia Climate Change Trust Fund,
Dan saya kira kan nggak ada larang kita mau berkompetisi di mana saja kira-kira.
Dan inilah untuk menyiapkan semua teman-teman di Indonesia sendiri.
Dan kalau bisa dengan evaluasi data tiga dimensi ya.
Walaupun kondisinya sudah terbaring di kasur gitu.
Wah, kalau isiannya sebanyak ini pasti lumer banget ya.
Dan pasar modal Amerika turun dalam dari Januari, Indonesia tuh masih naik di Januari kemarin.
Mereka masuk ke sebuah produk investasi.
Ada kebutuhan untuk undang-undang.
Memang Pemprov DKI Jakarta sendiri berdasarkan informasi yang saya dapatkan.
Untuk memperbesar itu lebih banyak pengusaha.
Saya rasa tiga negara besar ini juga melalui statementnya mereka.
Siswa penyandang cacat juga menemukan diri mereka.
Padahal pemerintah tengah gencar memberantas aktivitas penjualan baju bekas impor atau yang biasa disebut dengan thrifting.
Kartika Bagus, Boyolali, Jawa Tengah.
Yang layak untuk dikunjungi.
Olahan dari daging kambing.
Dan sampai siang hari, dari menembus embun pagi, menerjang matahari.
Dan juga Selandia Baru yang lebih mudah gitu kan.
Sudah kami buktikan beberapa waktu yang lalu dari PKS berkunjung, Nasdem berkunjung, dari Demokrat berkunjung.
Lebih mau melihatnya bahwa.
Tubuh ini memiliki suatu mekanisme pertahanan.
Yang di mana ada acara ASEAN Business Award.
Di mana para umat berdasarkan pantauan saya tadi hadir dengan menggunakan masker.
Buat apa mereka dipercaya sebagai Kepala dinas. Kepala dinas.
Nah, instrumen ini pada saat dunia dihadapkan pada shock yang sangat besar.
Mas Arsyad, tadi kan ada 13 kategori ya kalau nggak
Sebab memiliki kandungan pati cukup tinggi sekitar 40.
Indonesian Studies di University of Sydney dengan Ibu Novi Jenar.
Bicara mengenai food security-nya, tapi yang paling penting ini.
Jadi ini ada triknya supaya bubur ketan hitam ini nggak cair. Caranya pancinya harus direndam, harus dipanasin dulu nih ya. Baru setelah itu dipindahin.
Lalu yang kedua terkait dengan disorganisasi sosial.
Karena tempat saya tadi masih menunggu proses pengendapan.
Kuliner legendaris yang ada di kawasan Cikini.
Kayak apa tuh? Apa aja yang kamu suka?
Permasalahan yang di Kebun Nanas.
Tapi sayang ini tidak efektif.
Dan juga bagaimana mereka nantinya akan diberdayagunakan.
Di mana harga produksi batu bara kita tuh cuma sekitar 40 sampai 50 US dollar per metric ton.
Kalau ke Mas Arsyad nih pasti deh. Pertanyaannya ini nih.
Ya, khusus di pendataan tentu kami di Kementerian Pemberdayaan Perempuan Perlindungan Anak.
Luasnya kawasan kita ini SM maupun QA 4.556,6.
Yang isolasi dengan tekanan negatif kami masih 20 ruangan.
Menurut apa yang kami baca barusan dari putusan DKPP ini.
Organisms and maintaining species diversity. By
Kami bahas malam hari ini bersama Ardi Putra Prasetya, kriminolog UI.
Dampak penanggulangan banjirnya.
Untuk kerupuk masih dibutuhkan keterampilan tangan.
Ketika dia tampaknya menjauhi lingkungan.
Bu, Bu, makan Bu, mari.
Dan juga ada penyakit jantung.
Sejumlah tempat umum seperti kantor polisi di Jalan Trunojoyo,
Ya memang tiga indikator untuk peningkatan IPM, pendidikan, kesehatan, dan daya beli ini harus bersama-sama di stimulus gitu ya.
Izinnya 30 tahun, seharusnya dengan izin yang sudah berakhir 30 tahun, selesai masa izinnya.
Tapi kemudian ini juga tidak seperti informasi di luar sana yang mengatakan bahwa. Doyan. Panik.
Tapi polisi itu juga akhirnya masuk dalam panpel sebenarnya.
Tapi yang pengen gue gali nih kayak sebenarnya ada nggak sih dampaknya apa?
Dan untuk menjemur diperlukan waktu satu hari jika sedang cuaca terik.
Di dunia ini sekarang anggota G20 kalau dilihat Pak CT.
Setelah Mahkamah Konstitusi membuat putusan sengketa pemilu Presiden 2024, foto dan figura Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka mulai banyak ditemukan di lapak penjualan bingkai.
Dan ISPA ini termasuk pneumonia ini kan meningkat pada saat kita kemarin ada.
Di tengkorak kita itu ada rongga-rongga, yang rongga itu saluran pembuangannya di pangkal hidung, di hidung.
Mereka bukan mencatat seperti sejarawan.
Itu tentunya membutuhkan rekanan rekanan untuk membangun atau melaksanakan penyedia barang dan jasa.

Dan ini akan dijual buat besok.
Lanjut cuci bersih cacahan janggelan sebelum dimasak.
Cuman ya karena teman-teman, sahabat-sahabat juga selalu ada gitu buat kita.
Tapi kita PKS itu sudah terbiasa dengan memunculkan kejutan kejutan baru.
4 hari setelah kenaikan harga bahan bakar minyak, harga sebuah dan sejumlah kebutuhan pokok turut merangkak naik.
Seperti yang tadi udah disebut sama.
Itu masa-masa awal awal pejabat yang ngomong.
Mungkin udah banyak sekarang juga apa seminar-seminar atau workshop untuk parents-parents ya, untuk mempersiapkan mereka memberikan pendidikan seksualitas untuk anak.
Bener gak ya kalau demam perlu diobati dengan obat demam juga antibiotik?
Maka harus menjaga agar makanan dan minuman yang dikonsumsi oleh bayi dan anak itu dipastikan kebersihannya.
Artinya apa? Kita akan bikin satu hidangan di Morning Tips.
Semua bahan yang disusun di piring besar kemudian ditambahkan saus, lalu pengunjung yang mengelilingi meja mengucapkan Gong Xi Fa Cai.
Favorit ya. Oke, ayo kita lanjutkan lagi Mbak, coba wahana lainnya. Ya.
Jadi artinya ada satu persoalan di situ.
Jalannya atau situasi ekonominya.
Rasanya tidak cukup bermain go-kart hanya dengan waktu 5 menit saja.
Berarti mereka harus menanggung misalnya 8 sampai 10 juta, itu juga lumayan besar gitu.
Atau memiliki penghasilan tetap.
Kalau zaman dulu, kalau misalnya kita ingin terhibur.
Chanel Contos, seorang aktivis dan pendiri Teach Us Consent, mengatakan.
Hewan endemik Indonesia ini dibiarkan di luar.
Untuk menjaga ekosistem terumbu karang.
Mulai dari menyiapkan alat hingga menggunakan kaki.
Dan biasanya sorghum yang terserang hama akan kehilangan biji di bagian atas dan berubah menjadi warna kehitaman.
Kolom letusan eksplosif tersebut mencapai ketinggian lebih dari 2.500 meter dari puncak kawah.
Tapi caranya harus berbasis sains juga.
Gamis atau dalam istilah fashion thobe merupakan pakaian sepanjang pergelangan kaki dan biasanya memiliki lengan panjang.
Sehingga bagi PKB, bagi seluruh komponen PKB, jajaran PKB,
Rasanya gurih dan
Dan disampaikan oleh Ricky Kusumo. Anda ingin mendengar cerita-cerita seperti ini? Dengarkan di Apple Podcast, Google Podcast, Spotify,
Keuntungan bisa mencapai 2 hingga 5 juta rupiah per bulan.
Nat? Nggak ada kayaknya ya. Oh iya. Bukannya yang waktu.
Sekolah dia bilang dari TK udah SD, SMP.
Kebetulan pas itu tuh udah selesai dari Asian Games sih dia.
Setelah melalui proses cukup panjang dari mulai produksi sampai menjemur.
Yang melintas jalan tol, sejumlah warga yang biasa disebut manusia kolong hidup dan bermukim. Kebanyakan mereka bekerja sebagai pemulung, seperti halnya Heri Wibowo.
Tapi di sisi lain kita juga khawatir.
Kita tunggu hal menarik lainnya dari Bali.
Deh, lebih bagus. Kita lebih suka yang ini kok. Apalagi dikasih gratis. Terima kasih Bude, semoga bermanfaat.
Warisan itu untuk siapa? Untuk anak cucu kita nantinya.
Untuk salah satu masakan di rumah makan Padang.
Indonesia Newsroom.
Kalau tidak diperkenankan, kita mengurus Alenka di rumah.
Sudah tertangani dengan baik, juga pelayanan kesehatan juga tertangani dengan baik.
Jadi tantangannya tentu menyesuaikan dengan kondisi lokal yang ada.
Tadi saya mendapatkan laporan dari teman-teman yang sudah di Telaga.
Babi kutil itu memiliki nilai istimewa loh untuk masyarakat Bawean.
Ya, ini kita berusaha untuk mendapatkan tanggapan dari Mbak Ira.
Kita coba kalkulasikan kerugiannya dari sisi tiket saja ya.
Saya termasuk orang yang tidak tega melihat hewan diperlakukan seperti ini.
Dan tentunya masih banyak masyarakat yang masih ingin menabung.
Mana yang darurat dan sangat darurat dan seterusnya.
Yang pertama diambilkan dari subsidi BBM.
Ya, kami relawan Mercy yang ada di Gaza itu berjumlah 3 orang.
Terus kita melihat juga bagaimana pemerintah terus meluncurkan program-program perlindungan sosial.
Dengan si tadi ada kita punya pengalaman, kita punya pengetahuan.
Lalu yang kedua, spesiesnya harus dilindungi, seperti tadi yang diusulkan.
Kan sekarang situasi militer dan juga politik lagi memanas di Rusia.
Tapi berbicara terkait dengan hal ini juga.
Seberapa yang Reza tahu?
Hingga kini, sosok tukang urut lengkap dengan minyak ramuan khusus di tangan.
Dan Jordan maupun Mesir.
Peningkatan suhu air laut mengakibatkan kematian karang karena ada pengasaman laut.
Pertama dari sisi objek dulu ya barangkali.
Buka kamera Anda untuk melatih keberanian.
Yang kedua juga untuk lunasi hutang.
Lalu bagaimana visi dan juga misinya dalam memajukan ibu kota?
Yang kedua adalah dukungan dari jaringan infrastruktur partai politik pendukungnya.
Jadi ini kalau dari pemerintah atas.
Caranya membalancekan motor, badan, ya kan, bermanuver, teknik riding, itulah.
Ya, memang ini ada dua hal yang mempengaruhi.
Nah, rupanya ini ada sesuatu yang mungkin perlu kita tanggapi, oleh karenanya kami kembali menghubungi beliau.
Sekelompok anak muda yang mengemari kendaraan bus.
Nah, ini saya nggak ada sehari.
Membedakan biasanya kalau di produk tabungan dia.
Lantas bagaimana kita cermat memilih?
Kemudian kalah 0-2 juga melawan Jepang.
Seperti nogosari, kue lapis, kue talam, kue putri mandi, dan aneka kudapan yang menggunakan tepung sebagai bahan baku.
Sedangkan kalau dengan telur cukup tambah Rp5.000.
Menurun kasusnya orang dengan infeksi.
Tapi saya lihat di sini ada artis juga.
Dan kita tetap harus mencegah dengan baik agar kita tidak terkena gitu Pak.
Misalnya mau beli rumah, mau beli mobil, atau nanti untuk pensiun.
Untuk melihat cantiknya terumbu karang dan ikan ikan yang berenang bebas.
Sementara untuk penanganan lalu lintas ini.
Ngelindingan Kaok juga menjadi tanda penghormatan antara umat Hindu dan Islam di Desa Lingsar.
Dan apakah kemudian Ibu membawa pulang?
Ya, kalau dukungan baik dari supporter yang ada di Qatar.
Tinggal ulangi lagi langkahnya sampai jumlah yang Anda inginkan.
Serta menghasilkan suara seperti dentum ledakan.
Di kisaran 4,5 sampai dengan 5% year on year di 2020.
Mampu memenuhi kebutuhan dalam negeri.
Seperti hiu putih besar, hiu macan, hiu martil, hiu banteng, dan berbagai hiu karang.
Tadi saya sudah coba, airnya mengalir deras sekali.
Oh iya, benar, benar, benar.
Biasanya terjadi setelah perayaan hari besar tertentu di berbagai daerah.
Dan saya yakin Gus Muhaimin akan tegak lurus pada perintah muktamar.
Ada salah satu pasangan tiba-tiba punya penyakit yang cukup berat.
Dan memantau tanaman yang baru tumbuh.
Tradisi ini disebut ngeliningan kaok.
Menurutnya, saat ini ada hal yang lebih penting.
Tapi ada dulu pemain timnas senior. Ya.
Karena hampir semua antiklin tersebut, reservoir tersebut.
Guru disekolahkan itu biar supaya pintar.
Sehingga Anda bisa jadi kaya, makmur, dan sejahtera.
Bubur yang dimasak sudah dicampur dengan rempah.
Oke, keju kukusnya sudah jadi.
Selain sangkaan pemerasan, polisi juga turut menjerat Firly Bahuri dengan pasal gratifikasi dan juga suap.
Agak ribet juga sih, maksudnya kalau misalnya itu harusnya sih kalau dibawa yang belum vaksin ya.
Pada masa libur Natal dan Tahun Baru.
Kini tengah tersandung kasus korupsi dan gratifikasi.
Ia memiliki barang-barang mewah, tas-tas mewah.
Jadi akhirnya dibikin sate buntel dengan cara.
Seperti kolang kaling, agar-agar, kelapa muda, dan buah-buahan.
Terus topiknya kan juga cukup memusingkan nih bagi anak muda.
Mas Revo, dari kacamata CNN Indonesia.
Akan menggrab anak-anak muda juga atau ada strategi baru dibandingkan kemarin kan udah sukses nih di 2019.
Sehat selalu Mbak Vera, sampai ketemu lagi.
Apakah swab atau antigen ya untuk melakukan perjalanan.
Para pengusaha dunia lah.
Pilihan saya jatuh kepada sepeda listrik dengan warna.
Agar pengunjung bisa mendapat potongan harga maksimal.
Ini jumlah wisatawan di Gunung Bromo periode Januari hingga Agustus 2023 mencapai 247 ribu sekitar itu.
Jadi itu ke mana-mana pasti bawanya kipang.
Tembus ke sana itu jaraknya menjadi kurang dari 1 jam.
Apa namanya, puskesmas-puskesmas besar.
Cuma karena buta warna jadi ngambil teknik sipil.
Cuman selebihnya oke lah, nggak ada masalah.
Umat Islam dan Hindu di Desa Lingsar hidup berdampingan.
Nah, ini perusahaan yang telah menunjukkan kepemimpinan, leadershipnya dan juga manajemen yang luar biasa ya dalam memastikan kesehatan karyawan, keselamatannya, dan juga dalam lingkungan kerja.
Karena memang anak-anak mereka tuh seumuran sama saya gitu.
Datang ke saya, itu rata-rata kalau dihitung.
Tradisi bagi laki-laki dan perempuan.
Di pemilu berikutnya mungkin akan ada cara yang lebih baik lagi dalam melakukan penghitungan suara sehingga tidak memakan korban jiwa, begitu Pak.
Saya membutuhkan waktu sekitar 2 jam perjalanan dari ibu kota dan dilanjutkan 1 jam trekking ke Curug yang terletak di Desa Kutajaya, Kecamatan Cicurug, Sukabumi ini.
infeksi saluran nafas seperti ini.
Sementara Irak punya 15 peluang dengan total mereka.
Satu setel membeli jadi baju SMA kualitas premium di Surabaya berkisar 150 hingga 250 ribu rupiah.
Cepet aja biar cepet matang dianya.
Kita butuh juga garam, kemudian wijen yang sudah disangrai.
Kemudian juga bagaimana akses transportasi publik.
Meski bukan berasal dari Atlantis dan tak bisa berkomunikasi dengan hewan laut seperti Aquaman.
Sini, tapi malah banyak yang beli juga. Padahal sebelum putusan. Hal
Kami minta sama dokter untuk dibawa pulang aja.
Oh, dia maunya permainannya seperti apa yang ada di film tersebut.
Siap, harus tegak, harus kuat kita megangnya kan.
Dari ketertarikan terhadap bus itulah.
Siapa yang harus bertanggung jawab atas kematian ratusan jiwa ini?
Saya dan sebagian pekerja berhamburan ke lapangan untuk segera mengangkat kerupuk.
Secara medis, ada dua metode penanganan patah tulang.
Iya, kue bikang peneleh yang dikelola generasi ketiga atau sudah ada sejak tahun 1980-an ini dibuat dari campuran tepung beras, gula, dan santan.
Dan saya percaya bahwa ini pasti kalau bisa menambah kemampuan saya.
Ada orang yang sadar diri dia gagap, dia cenderung diam.
Gini. Jadi tuh emang kayak waktu khusus yang bisa bikin kita appreciate pasangan kita.
Kalau Lulut dan pasangan mungkin open minded.
Oke, tapi ini berbicara soal yang tadi sudah disampaikan oleh Presiden.
Rangkuman itu disusun oleh Phil Tuchak.
Saya tuh masih ingat ya, dapat susu gratis juga, tapi nggak pakai heboh gini loh, Mbak.
Tabungan juga banyak sekali yang ditawarkan dalam sistem deposito.
Dan adil tentunya dalam hal ini.
Perbedaannya sebetulnya kalau menabung itu adalah.
Kalau Padang Lawas tuh.
Bahkan tadi ada beberapa ahli yang kami.
Namun saat ini mendapatkan uang Rp300.000 saja sudah bagus.
Dan berharap cara tersebut dapat disebarkan secara online.
Kuncinya adalah tetap konsisten untuk terus bergerak.
Sekarang banyak ya kalau gue lihat. Lumayan banyak.
Waktu operasi bus pink mulai pukul 5 pagi hingga 10 malam waktu Indonesia Barat.
Pemerintah Provinsi Jawa Timur menyiapkan sejumlah aturan.
Insting satwa secara natural pun akan bekerja ketika ada sumber pakan.
Bagaimana posisinya beliau ini?
Itu lu nama sekolah lu apa berarti by the way di sana?
Jadi akhirnya siapa yang megang ekosistem gitu.
Dan mereka commit untuk improving atau meningkatkan taraf hidup masyarakat secara menyeluruh.
Jordi melakukan transplantasi karang dengan tujuan.
Aduh, berat, berat, berat. Oke.
Aku bias sih ya, tapi boleh nggak sih bilang papa gitu?
Tujuannya untuk menghindarkan para wajib pajak bisa pindah-pindah ke negara dengan pajak yang lebih rendah.
Di lahan taman hati maupun di greenhouse.
Dan Antasari dijatuhi vonis 19 tahun penjara, tapi dia mengajukan kasasi ke Mahkamah Agung.
Apakah kemudian memang karena ini, apalagi China menyebut memang ini adalah perang limpahan dari kemudian Israel dan juga Palestina.
Dari sahur sampai pas buka puasa juga banyak minum, udah gitu aja sih, Kak.
Nah, itu ya yang berat. Iya.
Nanti tergantung kita menyikapinya kayak gimana kan.
Rutin mereka belajar tarian.
Beliau masih sering nanya sama saya waktu dulu masih periodenya beliau tuh di tahun 2018 ya.
Saat itu sulit menerima nasib yang menimpanya. Di pertengahan tahun 2021 suami saya kena semacam
cacing sendiri itu sendiri ya effortnya sangat tinggi.
Ini namanya Pantai Kianume yang juga berlokasi di Pulau Telaga Besar.
Jadi si buburnya itu udah langsung pakai rempah-rempah.
Lini masa sangat responsif ketika berbalas dengan Saroni di lini masa.
Dan mereka jual itu ke pasar.
Iya. Tapi kalau misalkan lagi musim hujan, berapa hari? 2 hari.
Campur dahulu sebagian tepung tapioca dengan air mendidih.
Jadi lengkap dengan nicknya, nick anggota keluarga masing apa yang ada di kartu keluarga gitu.
Bedanya, kue tiaw memiliki bentuk pipih dengan konsistensi lebih kenyal.
Pneumokokus ya, infeksi ya.
Kalau kita kelola dengan baik. Ya, 17.
Mengalami penurunan energi dan motivasi.
Tapi waktu itu kasus yang bertambah itu tidak terlalu besar.
Sedari tadi saya dari Kalimalang berjalan ke arah sini mengikuti maps dengan jalanan yang cukup lancar.
Jadi konteks ini adalah satu, pengawasan memang harus diperkuat.
Jadi kayak misalkan pernah juga mengundang psikolog dari luar.
Bagaimana keadaan mereka saat ini dari informasi yang Anda dapatkan?
Pemecah susu bekerja maksimal. Setelah itu tutup wadah dan tunggu 20 menit. Dan setelah 20 menit,
Yang tingkat pendidikan dasar ya.
Kemudian 30% untuk keinginan.
Untuk harus dituntaskan oleh pemerintah.
Padang bola, Padang Lawas ini memang ada hubungannya gitu.
Oke, teman-teman. Bertemu dengan Presiden Joko Widodo di Istana Presiden.
Karena pesan beliau keselamatan warga adalah prioritas utama.
Ikan ini sudah dikonsumsi warga setempat untuk menjadi lauk pauk.
Ini tetap dibikin down, jangan masuk UMN gitu kan.
Dan untuk kemarin ini tempat yang dipilih adalah ke Lombok begitu.
Dan menurut aku memang harus penting diomongin.
Kita melihat bahwa keamanan perlindungan terhadap data pribadi ini harus semakin urgent gitu.
Ada satu penyakit yang kerap menyerang kura-kura sulcata.
Sebagian nggak mau cerita detail gitu ya.
Misalnya kita udah punya kebiasaan yang baik seperti nabung atau berinvestasi, kita jangan korbankan dari sana dulu gitu.
Waktu kita menyiapkan food security untuk di ASEAN ini.
Terdiri atas 682 orang kasus aktif,
Itu gimana mereka mau menjual?
Nah, ini kan bisa ngelontok ini. Bagus.
Setelah ini, apa yang bisa kita.
Tapi tadi yang pertanyaan Mas Yuda adalah apakah ini dapat mengurangi kemacetan?
Yang memang kayak tadi ya, jadinya kayak waktu pacaran bareng.
Kita sudah ada seleksi ya.
Para lansia diajak melakukan senam otak setiap hari.
Saya pun menemui Nur Hadi.
Nah, dari data lembaga riset konsumen sebanyak 79% responden.
Dia kalau kelamaan nanti jadi rusak atau gimana?
Ada bagian buat dia, ada bagian buat dia.
Nah, kita mesti kita mesti punya buat sendiri gitu.
Puan menambahkan, substansi revisi Undang-Undang Desa sudah mulai dibahas.
Saja, Anda dan mungkin teman-teman sesama WNI berjumlah 3 orang itu.
Patah tulang terjadi jika tulang menerima tekanan atau benturan yang kekuatannya lebih besar daripada kekuatan tulang.
Belasan remaja Karang Taruna ini kompak menampilkan yang terbaik.
Investasi kurang lebih nggak nyampe 50%.
Mereka ingin juga bisa mempromosikan.
Dan itu sebetulnya bisa dihidupin lagi, Bang ya.
Saat ini rute adalah koridor 3 atau Kalideres ke Pasar Baru.
Peru menghutankan kembali bagian Amazon yang hancur.
Namun di sekitarnya itu bisa dimanfaatkan untuk kegiatan wisata tadi.
Oke, kenapa kalau tadi kan Mas Aidil.
Menurutnya sangat jarang ada spot untuk para layang dengan pemandangan danau buatan yang memiliki hamparan pemandangan perairan beserta pulau-pulau kecil di dalamnya yang indah.
Tapi memang tradisinya dua itu, Mas, ya?
Padahal data ini harusnya menjadi data pribadi.
Dan pas kemarin berangkat ke Busan pun aku juga bersyukur banget.
Android yang didukung oleh kecerdasan buatan.
Dia kayak udah sama sekali nggak mau dengerin kita.
Dengan maksud kita hati-hati.
Ini cukup jauh ya dari ibu kota, dari Moskow. Mungkin bisa diceritakan latar belakangnya, kenapa sekarang ada di kota tersebut dan kegiatannya seperti apa Mbak Rina di sana?
Tergantung lokasi dan kehalusan menjahitnya.
Bus kesukaannya masing-masing.
Kita tetap hati-hati atau waspada.
Karena 11.045 kan masih estimasi ya.
Pak Jarwansyah, daerah lain yang terdampak.
Praktek amicus curiae ini di dalam peradilan.
Go-kart di sini kayaknya yang paling enak deh, soalnya kayak cepet terus kayak beloknya juga gampang.
Dan ini dia yang jadi primadona hari ini, keju mozzarella.
Nah, tuh kita keluarin.
Karena luas sekali seperti kita tahu.
Hal ini dikarenakan tubuh dipaksa untuk terus melakukan adaptasi dengan kondisi cuaca yang terjadi.
Kadang ada yang misalnya ada yang.
Dunia semua menteri keuangan ini sekarang semuanya juga harus menyehatkan APBN-nya.
Sangat menyenangkan begitu ya untuk warga sekitar.
Tadi Pak Deputi sampaikan ada protokol B1, B2.
Sehingga diminta untuk direvisi lah.
Biusnya itu akan mengendap di terumbu karang.
Juga tidak, sekarang juga tidak.
Baik, Anda katakan tadi sudah lebih surut dari sebelumnya begitu ya, Kamaludin.
Kota wisata, atau kota apel.
Nanti kalau misalkan ada proses pembengkakan dan saluran itu terhambat,
Oke, tapi sebelum kita ngobrol, sebelum kita kenalan,
Titik itu dia punya kabel-kabel pada berjuntai, malah bisa bahaya bikin potensi kebakaran lain.
Jadi fungsi diplomasi selama masa sidang itu yang kita lakukan.
Investor-investor yang mau dibawa ke Padang Lawas gitu, Bang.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
MK itu sebagai peradilan tata
Harganya makan ini berapa?
Kasih santan sama gula merah.
Nah, mereka berharap dengan menggunakan daun kelapa seperti ini untuk ketupatnya.
Tetapi juga tidak lepas dari dukungan dari Kementerian Kominfo.
Kalau antigen itu kan di sini di Pasar Senen sekitar 45.000.
Ini ada sebuah alat pengamanan yang saya pikir ini adalah sebuah ide yang bagus dari pemerintah untuk salah satu jaring pengaman.
Barangnya dan segala macam itu dari buatan Indonesia.
Good morning pemirsa, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tetapi kenyataannya sebelum pemerintah mengumumkan untuk bisa melonggarkan penggunaan masker.
Kalau mimpi, kalau secara psikologis ya.
Ya mereka nggak punya kekebalan.
Kadang orang udah tua kan kalau mau ngulek.
DPC Organda atau Organisasi Angkutan Umum untuk di Purwakarta ini.
Tapi yang lebih banyak ngobrol sama Bong Joon Ho itu sutradara aku, si Kak Regas.
Ya, kalau kita melihat Harusnya ini ditahan ya. Sulit rasanya ya.
Sadar nggak ada 5, 6, atau bahkan 7 produk berlokasi di satu tempat yang sama.
Nah, kita akan bahas soal intimacy, kita akan bahas soal seks.
Dan dampaknya pun pesawat.
Itu melonjak di atas 200 triliun.
Kini sudah ada drone produksi dalam negeri untuk membantu proses penyemprotan lahan atau pembibitan.
Bila dijual di sekitar area Jawa Timur, kerupuk akan dipotong memanjang.
Ini merupakan upaya untuk menumbuhkan kembali kepercayaan.
Sesuatu yang salah dalam.
Karena tidak sedikit pelaku mutilasi yang memiliki gangguan kejiwaan, misalnya sadisme begitu.
Terus itu kita potong aja bagi setengah. Ini nanti supaya untuk cetakannya nanti pudingnya jadi cantik.
Ini harta karun orang.
Baik, saya mau ke Pak Magdir. Pak Magdir.
Bayangin nih, satu-satu diginiin, tuh satu bagian, satu bagian, dan sebanyak ini.
Ada beberapa cara untuk meminimalisir kesalahan memilih jurusan. Bayangin 400 juta pekerjaan itu kan angka yang besar.
Dan tadi saya sempat menanyai beberapa karyawan, mereka mengaku memang per kemarin kantor mereka ini sudah menginformasikan bahwa ada batasan-batasan terbaru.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
Kenapa orang-orang non Golkar juga kita undang dan kita terima?
Atau mungkin kalau misalkan aku boleh tambahin.
Namun jangan lupa dicuci bersih dengan air mengalir ya, agar tidak ada sisa kapur yang menempel pada bagian kulit.
Tapi luas area terdampak justru jauh lebih besar, ada di angka 850 hektare.
Cahayanya ini juga harus yang bagus, memang agak redup.
Terus korban-korban pinjaman online ilegal itu banyak juga datang ke kita.
Keadaan tak memberikan banyak pilihan.
Serta membawa juga barang-barang yang memang dibutuhkan oleh warga di pengungsian.
Beasiswa basket di Indonesia kayaknya nggak ada sih.
Scroll HP, TikTok, Instagram, itu aja sih. Malah sulit tidur.
Memang dibutuhkan keahlian khusus.
Kita mengajukan apa ya?
Warga mulai merasakan hasil dari misi yang dilakukan Rohani.
Nah, apakah ini ada hubungannya?
Jadi dulu itu kan namanya kalau.
Teknik reading, skill ya, reading skill.
Sebab kerenyahannya akan jauh berkurang.
Yang pertama adalah irama pengempoh.
Ketika sebagian petani disibukkan proses panen, saya diajak petani lain untuk belajar cara menanam sorghum demi mendapat hasil yang optimal.
Topik yang jadi foundation ya.
Untuk mengurai kemacetan di ruas tol Cikampek dan juga kepadatan di dalam rest area, pengendara diimbau untuk tidak terlalu lama dalam beristirahat.
Sekarang saya akan menjajal salah satu wahana yang menarik perhatian saya sejak awal masuk ke sini.
Tapi nah, belakangan itu ada tren di dunia.
Kami juga telah dihubungi oleh mereka.
Itulah perawakan Jordi Lahmudin, pemuda asal Pulau Tidung, Kepulauan Seribu.
Namun beberapa akademisi menyerukan.
Mutilasi ada dua, yang pertama mutilasi yang memang direncanakan dan mutilasi yang spontan.
Jarang sih, jarang bikin catatan.
Dan memang tidak bisa dilewati oleh mobil ya, maka dari itu kita mulai trekkingnya.
Anda kan selaku mantan penyidik KPK tentu tahu banyak kasus yang.
Yang masih animismenya masih tinggi.
Kemudian telurnya kita masukkan di tengah-tengah nasi yang sudah kita pipihkan tadi.
Yang biasa seperti misalnya kasus-kasus.
Jangan digabung sama insurance.
Seperti membuat catatan serta menjaga pola makan dan tidur.
Jangan sampai nanti misalnya saya invest.

Sehingga mereka ketika mendapatkan kabar bahwa PPKM level 2 sudah diterapkan kemarin tanggal 5 Juli ini.
Yang ikut ambil tanggung jawab dalam menyelesaikan permasalahan di lingkungannya.
Baik, Karmel Mursalim, sebelumnya ada Irin Wardani yang melaporkan.
Mbak, ini ada anggapan apakah nama besar sosok Ade Komarudin ini menjadi red carpetnya Putri Komarudin?
Masa pandemi seperti ini justru membuat penjualan melonjak.
Dengan Presiden Joko Widodo untuk pertama kalinya.
Nah, dengan peningkatan kasus ini, maka sebetulnya warning.
Itu mereka butuh pemantauan rutin.
Dan yang jadi catatan adalah tidak selamanya warga atau penghuni tinggal di Rusun Mulyajaya ini.
Nadia menilai Kaesang adalah imam yang tepat bagi Erina.
Yang nanti nama provinsinya juga berubah, tidak lagi DKI tapi menjadi DKJ.
Dari kecil dia disekolahin biar bisa menirukan suara-suara burung lain.
Tri Hedianto mengatakan, flu adalah penyakit yang sering disebabkan oleh virus.
Jadi yang di depan itu dikhususkan untuk yang beragama Hindu.
Pantai cantik tapi harus mungutin sampah. Iya.
Misalnya nih membuat parit.
Kalau perlu aku tipe orang yang cek bareng-bareng.
Hal pertama yang harus dilakukan adalah memberi batas tanam antara satu batang sorghum dengan batang lain.
Dan kalau mau mendengarkan konten podcast lainnya bisa langsung ke Spotify, Apple Podcast, Google Podcast, dan Noice.
Hasil penyaringan ini akan menghasilkan ampas parutan daging singkong.
Tahun ajaran baru tinggal sebentar lagi.
Untuk mengetahui tentang hal tersebut, kita sudah terhubung dengan juru bicara Kementerian Kesehatan, Bapak Muhammad Syahril. Selamat pagi Pak Syahril, apa kabar Pak?
Seperti aktor Reza Rahardian, aktris Dian Sastro,
Apakah memang prosedur prosedur yang sudah direkomendasikan oleh pihak Kemenkes ini benar benar dijalani?
Kesannya di lingkungan sosial maupun di.
Nah, pada saat dibuka nanti dilihat apakah dalam botol tersebut ada airnya atau tidak.
Jangan kemudian kita bingung.
Dan itu adalah indikator.
Sehingga apa? Sehingga semua hak yang terkait dengan persoalan-persoalan infeksi ataupun wabah siap ke depannya.
Sekjen Kementerian Perindustrian Dodi Widodo beralasan.
Sekarang waktunya menjajakan sayur ke kompleks perumahan dan titik kumpul warga.
Pemirsa, jenazah Emmeril Kahn Mumtadz alias Eril akan dimakamkan hari ini.
Rasa takut pada ombak tinggi seperti di Krui terkadang masih menghinggapi bocah berusia 14 tahun ini.
Nah, kita kayak belum afdol kalau misalnya milenial sebelum nge-vlog ataupun kita selfie-selfie.
Karena apa pun yang kami lakukan berdasarkan laporan dari warga masyarakat.
Kalau misalkan mau di siapa yang mau dipercaya.
Ini yang lokasinya di Masjid Darussalam Kota Wisata. Ya,
Tercatat ada 242 kabupaten kota.
Kini memiliki luas sekitar 10 hektare.
Jadi mereka bilang, "Bang, gimana yang di belakang? Kita susul ke belakang nggak?" katanya.
Dan cita rasa rempah rempah yang begitu kuat.
Karena kita tahu ada kejadian hujan batu.
Pulau Bawean sebagai habitat babi kutil Bawean memiliki dua fungsi kawasan konservasi.
Jadi sebelum perang topatnya digelar, ini topat atau ketupatnya dibawa dulu ke Kemalik nih.
Investasi yang padat karya.
Steward bertugas ngeliat juga lewat berbagai kamera keributan mana yang perlu diawasi, bagian-bagian. Iya.

Ruas jalur Kalimalang merupakan salah satu jalur utama bagi pemudik dari arah Jakarta dan Bogor, terutama pemudik motor. Tim.
Pada saat saudara Ridwan Kamil.
Nah, kalau udah keras kayak gini pemirsa tuh udah jadi nih.
Karena level kita sejauh ini sudah bisa bersaing di level Asia.
Kemudian melakukan permintaan maaf.
Tapi kan terus nanti kan anaknya sekolah.
Dalam mengelola pekerjaan-pekerjaan di pemboran maupun pembangunan fasilitas produksi.